Obrolan Gibran dan Megawati dilakukan saat menghadiri pelantikan Wali Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti Rahayu pada hari Senin.
Membuat sekolah ini diberi julukan School of Science Olympiad.
Kalau pada fase ini kan dia masih fase penyerbukan, ini tidak boleh diganggu.
Sehingga MEF kita akan bisa tercapai.
Kalau kita bilang Kevin Moses ya mungkin lebih bagus lah.
Sebentar lagi THR pun cair.
Yang kedua mengenai time lag-nya.
Ya namanya manusia pasti kan ada psikisnya gitu kan kayak.
Tapi kalau tiba-tiba Indonesia muncul, saya agak bingung sih, Mas.
Tingkat keparahan yang ditimbulkannya berbeda-beda.
Dan salah satu tempat yang masih mempertahankan keberadaan.
Makanya gue bikin yang kaos Stephen Curry, LeBron James, sama Michael Jordan waktu itu teh.
Mereka tuh sangat apresiasi banget.
Atas dugaan pelanggaran yang memaksa dan juga pencemaran nama baik.
Tahun lalu gitu kan udah sering ngelakuin best of 3 gitu kan di playoff-nya. Nah, cuman
Banyak faktor yang pengaruhi produksi.
Saya pengen ngulik sebetulnya kayak gimana sih cara dia bekerja.
Dari bawah sampai atas tuh nyambung semua gitu.
Pada area zona Doctor Strange, pihak penyelenggara menyematkan teknologi Kinect.
Untuk memusyawarahkan supaya mengadakan materialnya.
Dari lu sendiri melihat apa yang salah di saat itu?
Kredibilitas, tidak mencuri, tidak korupsi.
Jangan lupa untuk terus menyaksikan informasi menarik dan banyak diperbincangkan lainnya di Mata Viral ya.
Nasi ramesnya menurut saya tuh enak karena
Di tengah merebaknya penyakit mulut dan kuku, Jailani mengaku dirinya tak khawatir unggasnya terpapar.
Di sebagian besar wilayah Indonesia, puncak curah hujan bulanan itu diprediksi terjadi di bulan Desember.
Menyatakan anggaran BSSN ini.
Pemain itu bisa menunjukkan kemampuannya.
Setelah itu tahun selanjutnya bubar kan, habis itu baru pindah ke BMNL.
Mau gue kepilih kek, mau enggak kek, itu pilihan coach gue nanti.
Ikut membantu mendidik cucu saya.
UII mendesak Joko Widodo untuk tidak memanfaatkan institusi kepresidenan untuk memenuhi kepentingan politik keluarganya.
Kalau kami tinggalkan di tengah jalan,
Makanya halftime itu kalau nggak salah ya 47-48 ya kan.
Buat para pengendara baik itu roda 4 dan juga sepeda motor.
Makanya saya yakin sekali Presiden Jokowi mestinya DPR juga ya.
Apakah perlu misalkan ditambah toilet tambahan misalnya seperti.
Masa mereka doang nih, gue juga harus fight nih, gitu-gitu kan.
Nah, ini kelihatan dari warnanya hitam seperti ini sudah turun temurun.
Kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela di Bandung.
Yaitu ke kawasan Cihampelas sebagai sentra oleh-oleh di Kota Bandung.
Dari depan mata itu hasil survei yang ada ya.
Saat saya disibukan dengan kegiatan memasukkan adonan.
Ya ngomongin Agassi kemarin sebenarnya kan.
Beliau banyak belajar dari Pak Jokowi.
Ya. Iya, gue udah sempat analisa juga nih beberapa waktu sebelum ini.
Itu dilakukan misalnya oleh pemerintah Indonesia, dalam hal ini adalah Kemenhan.
Lalu lintas orang yang begitu banyak.
Lebih baik membina gitu ya, Win ya.
Supaya bisa membantu begitu.
Dan itu juga penjualannya bagus gitu.
Ya, jadi gempa yang tadi terjadi di Banten ini sebetulnya merupakan gempa.
Jadi tidak ada variabel perubahan opini.
Ke depannya seperti apa? Kita masih banyak banget kejuaraan-kejuaraan yang perlu kita hadapi ya sebagai satu timnas.
Ya agak ketat sih kemarin gamenya gitu.
Yang mencapai 829 ton.
Ya saya senang banget sih ketika karya saya bisa dikenal oleh banyak orang.
Selain rutin membasmi hama, buah jeruk juga dibungkus.
Cuman ya itu harus kenali kemampuan tubuh diri sendiri. Betul.
Iya, dia kan cuma sampai sini doang.
Tapi by the way, ini sebenarnya Satya Wacana tuh masih kurang satu center.
Mungkin akan lebih meningkatkan kepercayaan orang sekolah terhadap kondisi sekolah.
Terima kasih, selamat sore.
Tapi ya Le, bersyukur lah kalau waktu itu Michelle mungkin nggak ngasih komentar itu mungkin nggak jadi juara ya Le ya.
Oh, jadi di mana pun bisa jadi studio asal selama ada si laptop ini.
Sejumlah penghuni ruko yang juga difungsikan sebagai tempat indekos tersebut.
Karena ice itu akan ada efek inflamasi.
Jadi kalau kita ngomongin konsep DeFi ya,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
Pada tahun ajaran 2023-2024 ini, jumlah seluruh siswa di SDN Ciloma dari kelas 1 hingga kelas 6 hanya 63 siswa.
Kalau emang lu mau serius ya, maksudnya mau nyari.
Setelah bersanteria di kolam bola, waktunya meluncur.
Saya berkesempatan mengikuti pelatihan damkar di Pusat Pelatihan Damkar.
Itu tuh paling hanya Juan sama Sandi doang, sisanya tuh.
Anaknya juga dibully, menjadi korban bully teman-temannya dan seterusnya gitu.
Iya, sempet undang talent gitu, talent basket.
Itu kalau nggak salah sekolah tinggi ilmu ekonomi kesehatan ya? Eh, kesatuan ya berarti.
Salah satunya diajak untuk membantu membangun gedung baru. Dulu, diam dulu, diam.
Agak manis dan sejuk.
Tetapi sekarang mungkin saya perlu saya jelaskan, Mas, bahwa proses petisi ini saya hanyalah membaca.
Bahkan bisa turun 8 hingga 10%.
Oh ada, udah disiapin berarti ya?
Ditetapkannya bahasa Indonesia ini sebagai salah satu bahasa resmi di UNESCO.
Kurang begitu menghasilkan hasil yang kita harapkan.
Tapi mereka ya mau melakukan apa silahkan.
Karena ini kalau dari squad yang gue bisa bilang nih di 8 ini.
Untuk menutupi biaya pengobatan mereka.
Ini pastinya sih kita bakal bahas.
Terus Bima Perkasa menang 2-0 juga lawan Louvre.
Aku emang pengen banget PPOP kan dulu. Bukan, jadi tuh gimana ya?
Tetapi itu kan hipotesis yang perlu diuji tuh.
Saat ini Udon Thani itu juga 44,1 derajat.
Soto Betawi yang sudah ada sejak tahun 1987 ini memiliki kuah berwarna merah.
Tapi saya percaya dalam jangka waktu ke depannya.
Kan banyak ini kita mesti sportif.
Dan mari kita akan mudah-mudahan apa yang sudah kita bahas tadi ini.
Atau memang kita sudah siap ya untuk uji coba dan juga kembali lagi ke sekolah tatap muka?
Tapi pas ngelihat di Instagram, ternyata lah ada tempat kayak gini di Jakarta Selatan.
Mengganggu keamanan atau mengancam ya.
Mulai dari kedatangan sampai proses pembelajaran dan lain sebagainya.
Antropolog kependudukan Universitas Pajajaran Opan Suwarta Praja menilai.
Setidaknya sejak 2014 sampai saat ini sebanyak 5 menteri di era pemerintahan Presiden Joko Widodo terjerat korupsi.
Itu biasa mereka komunikasi sama orang tua kalau soal gitu dulu.
Susah. Pakai sendok, mendingan kita langsung pakai tangan.
Ramang membuka cakrawala kehidupan.
Maka ketika kemudian ini dicek ulang, ini akan menjadi persoalan.
Kalau kemudian kita ngomongin pengaplikasian DeFi di Indonesia ini masih dalam tahap early stage ya.
Langsung ada pandemi ini gitu kan, kayak Iya, bener. Iya. Corona.
Coach Roro ini tuh kayak apa ya kayak.
Tapi tentu saja dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Dengan mimbar tempat beliau berdakwah semasa hidupnya.
Robi Sofwan Amin, Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.
Dan menurut lu, mungkin Alek atau Reja kali ya, atau siapa pun yang mau jawab.
Kemudian selain di wilayah Banten dan sekitarnya yang tadi Ibu sudah sempat utarakan.
Kontainer bekas biasanya banyak dimanfaatkan orang sebagai, katakanlah sebagai kafe, kemudian
Jadi setidaknya masih akan ada dua kali proses masak sebelum tiba di meja makan Anda.
Nah, jadi walaupun harganya cukup pricey ya, mungkin 75.000 untuk satu porsi.

Tema besar debat cawapres perdana ini akan membahas soal ekonomi.
Ini buat teman-teman tempat semua mungkin gue bantu jelasin kali ya.
Yang disesuaikan dengan kondisi kekinian.
Berapa kali bisa untuk praktek.
Tak seperti kue putu yang terbuat dari tepung beras, putu Belanda dibuat dengan tepung terigu.
Otomatis ya menurut gue ya.
Setelah diasap, kepala ikan manyung dilumuri kuah mangut.
Mulai dari mie ayam topping lubernya.
Iya, di paint area juga ada Vincent.
Untuk memantau apakah ada yang tersesat.
Nah, pada saat itu PBB juga buntu.
Rencana awal kan emang begitu ya, bubble di Mahaka. Cuma lu bayangin aja ya, kalau gue jadi pemain.
Tentang ketentuan perjalanan orang dalam negeri pada masa pandemi nomor 11 tahun 2020.
Itu akan bisa didapatkan oleh Pak Prabowo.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
Ruang sosial, edukasi, dan rekreasi.
Di gedung Sekolah Dasar Negeri 17 Desa Aek Nauli.
Yang kita tonton bersama beliau bisa kerjasama dengan.
Setelah 2004 itu dibangun.
Seperti yang ada di Jalan Duren 3 Selatan, Jakarta Selatan ini, ada warteg dapuk.
Sebutir mame sapote beratnya bisa mencapai 1 hingga 2 kg lebih.
Kaget kalau gue banyak banget kayaknya yang pengen di-comebackin ya.
Khususnya dari Biak, Ibu Tineke Rumkabu akan berbincang dengan saya saat ini.
Kalau restoran secara umum mungkin tidak ada potongan harga.
Dia mengkonsumsi makanan-makanan alamiah atau organik.
Nah, ini yang penting adalah bagaimana ketika kebijakan itu diterapkan.
Proses selanjutnya adalah proses tokok sagu.
Ragam olahannya pun bermacam-macam, seperti steak sambal yang satu ini.
Misalnya partai politik yang baru bergabung dengan koalisi.
Dan ini lokasi hilirisasi dengan yang tambang ini kebanyakan juga di luar Jawa.
Jadi Bumi Borneo bisa lihat tuh kalau misalnya Hawks, kalau Hang Tuah kalah lawan NSA dan Prawira.
Dan kami pikir ini adalah hal yang wajar kalau kita merujuk kepada logika statistik.
Sama Bang Andre lah. Iya, muter-muter juga kan. Bang Andre.
Suka main game kayak 2K, Mobile Legend, atau ya.
Sehingga harus memutuskan segera mundur.
Itu orang kayak paru-parunya ada tiga, men.
Kalau gue contoh di bola ya, bukan di basket ya.
Dan mencekik leher korban sehingga korban terjatuh ke lantai.
Di Indonesia, nikel dengan kadar di atas 8% itu disebut sebagai ferronikel.
Kalau misalnya kita menawarkan sesuatu tapi orang udah nggak percaya ya susah juga untuk meneruskannya gitu.
Saya nggak pernah lihat itu dalam kampanye di Australia.
Sekarang draftnya sudah ada di DPR, Mas Elvan.
Stephen Oi lebih punya size dan punya.
Para penjual kini mulai kesulitan mendapatkan stok hewan kurban, baik sapi maupun kambing.
Karena bagaimanapun tidak banyak orang yang menikmati kemewahan sebagai guru besar kan.
Kalau urusan ekspor saya kira juga menjadi.
Karena abusive relationship jelas ada korban, ada pelaku.
Benar, kita sebenarnya terwakili oleh keberatan yang sudah diajukan sama Dewan Pers.
Nah, jadi terkait hal tersebut, maka pertama, karena inflasi pangan yang tinggi.
Itu topik dialog kita pada malam hari ini.
Tadi kita putarkan juga di paket awal sebelumnya.
Temennya di depan, dia nembak 3 point.
Kan di indikator 51 ya.
Di kendaraan-kendaraan dengan range harga di bawah 400 ataupun 300 juta rupiah.
Kemudian ditawar seharga 140 juta untuk dijadikan hewan kurban pesanan presiden.
Kalau misalnya mereka habis swab atau apa.
Dan gue lebih concern ke Eja sih.
Kalau kita lihat ini ada tiga ya.
Tinggal mau ngetes siapa aja.
Tidak boleh ada pihak di luar KPK yang menyampaikan terlebih dahulu.
Tapi kita harus kolaborasi dengan teman-teman.
Oh, oke. Jadi apa bilangnya mentor mentor ya?
Sulawesi Selatan merupakan sebuah provinsi di Semenanjung Selatan Sulawesi.
Menyambut masa transisi itu, PT Pertamina juga ikut serta dalam peralihan ke energi yang lebih efisien dan ramah lingkungan.
Kebijakan hilirisasi ini menyasar pada sektor tambang atau pengolahan daripada bahan tambang.
Makasih banget Mas Burhan udah menjelaskan.
Pada rapat paripurna DPR RI tanggal 16 Agustus 2022.
Untuk bisa criticize pemerintahan Netanyahu ini untuk please stop war.
Menit kan. Nggak nyampe 1 menit dari 2 jam 1.
Karena itu bukan titik pangkalan yang utama buat kita.
Sambil ngelatih juga, ngelatih terus kuliah, ngurusin bisnis, basket.
Maksudnya komen-komennya, dia bilang, "Eh, ini lihat nih, ada yang komen-komen kayak begini."
Tadinya saya pikir tuh bagian paling sulit adalah harus ngadon, harus nunggu segala macam.
Menyerang Mahfud MD dan Mohaimin Iskandar.
Maka menurut saya sebaiknya ya semua koreksi diri juga.
Jadi apa yang diduga oleh masyarakat, apa yang disangsikan oleh masyarakat.
Dan sekali lagi untuk menyelesaikan ini kita butuhkan dukungan pemerintah.
Keterlibatan publik, ada partisipasi publik.
Tempat yang biasanya menjadi pusat perayaan dan kemeriahan Natal.
Tembak. Jadi kan gaya mainnya seperti itu gitu.
Kalau pengen di-post di IG berapa?
Yang sudah dikasih yang pedas tadi ya.
Ada foto foto dia bareng Eli sih dulu kayaknya.
Kita juga memberikan interaktif konten dari beberapa zone yang nanti kita punya.
Oh, berarti setelah dari Panasia itu, keluar dari Panasia langsung mulai karir tahu.
Jika memilih untuk berpisah, putuskan hubungan dengan pasangan di semua platform media sosial.
Up until 2 years ago, general practitioners.
Pada misa malam Natal, Patriarkat Latin dan Kardinal dari Yerusalem mengatakan
Back to back DBL juara kan bareng Karangturi.
Saya khawatir adakah kaitan antara kondisi babak belur itu dengan proses interogasi terhadap.
Oh, ini warnanya juga kelihatan berbeda coklat gitu
Lalu mulai dari kertas putih gitu ya.
Yakni generasi muda yang berkualitas, berkompeten, dan berdaya saing tinggi.
Orang Indonesia, postur pemain di situ.
Sebab menurutnya hal itu telah mengakar sejak lama dalam tradisi kuliner Nusantara.
Enjoy nih gue kayaknya nonton tim ini musim depan gitu.
Tak hanya unik karena ramai, pembeli juga menceritakan rasa nasi goreng yang enak dan porsi yang banyak.
Misalnya tentang pencemaran nama baik segala macam.
Tanaman sorghum bukanlah hal yang baru di Sumba.
Perlu ada semacam pengawasan dalam tanda petik oleh pemerintah daerah.
tapi kalo kita ngeliat dari dki sebenernya kayak nggak bisa nanya itu ya ya
Karena mengaku sudah hafal dengan treknya dan sangat menyukai dengan lintasannya.
Yayasan ini telah berhasil memulihkan kondisi mental, intelektual.
Kemenhub bersama sejumlah pihak tengah menyiapkan langkah-langkah.
Karena lahan pertaniannya digenang sama air.
Yaitu sekitar 40-50 cm.
Philip Mehrtens, bila pemerintah Indonesia tidak merespon dalam waktu 2 bulan.
Tapi ada satu pajangan bergambar Masjidil Haram yang sama sekali tidak tersentuh api.
Namun, Profesor Kelvin Kong dari Universitas Newcastle.
Jiwa-jiwanya masih inilah, masih meronta-ronta lah gitu istilahnya.
Kalau dibakar, kalau di kompor atau di mana.
Itu udah permainan G League sama NBA-nya.
Untuk masalah uang ya.
Kaleb dan Pertamina menyatukan energi menembus keterbatasan.
Nah ini, jadi kalau ketan pencok ini hari ini sudah cukup identik dengan kota Bumiayu.
Satu paket dengan wisata petik apel, pengunjung bisa mengikuti proses pembuatan carang emas dari buah apel.
Dan waktu itu ternyata dia senang sama desainnya.
Aduh, berat juga ya ngomongin center sekarang lagi jelek-jelek.
Di tempat saya berada di Desa Pujon Kidul, Kabupaten Malang.
Penyapit rumput, pasir sana, pasir calu.
Pas DBL kan masih ke sana.
Karena untuk menyalakan bara api dalam anglo atau tungku dengan cara digoes menggunakan roda.
Ya, pertama saya ingin menyampaikan bahwa keputusan ini tidaklah tiba-tiba ya.
Anehnya.
Maksud gue nih si pemain ini.
Sebuah pemberian gitu loh.
Saya lebih suka yang ini karena tidak pedas.
Bicara tentang Islam di Lombok.
LPMTN merilis daftar sekolah lanjutan menengah atas terbaik di Indonesia.
Tuh. Cuman jadi saya ngerasa, aduh ini udah mau tahun ketiga.
Getuk pisang adalah salah satu kudapan khas dari Jawa Timur.
Aku ya tetap di ITAB sampai sekarang gitu.
Untuk membuat arit atau pisau, warga biasanya menggunakan plat besi bekas yang bisa didapat dari pengepul.
Dan uniknya lagi ada dua rookie-nya Garuda itu pergi.
Dipesan via WA ya.
Bisa di satu titik itu rendah, tapi di titik yang lain itu cukup lebat dan disertai petir seperti itu, serta angin kencang.
Dagingnya gurih banget. Dagingnya gurih. Tapi ada satu bumbu yang bikin rasa si dagingnya ini manis gurih.
Para pembeli yang datang kebanyakan telah berlangganan selama bertahun-tahun.
Oh, lempar cakram, lempar lembing lah ya kalau kata orang ya.
Gila lah, udah kayak orang gila gue ngeliat si Temi tuh bener-bener dulu.
Tapi alhamdulillah di Juli 2020.
Jadi kalau kita cedera pasti ada radang, ada inflamasi.
Tentu pemerintah itu diberikan kewenangan preemptif ya.
Ya kalau misalkan mundurnya tidak didampingi oleh presiden.
Nanti ya semoga yang terbaik yang masuk.
Hanya ada sekitar 7 km yang sedang dikerjakan.
Jangan sampai kemudian melakukan pembodohan-pembodohan.
Yang memiliki kecepatan lebih tinggi untuk melayani pengguna jasa penyeberangan pada angkutan Lebaran 2022.
Zona waktunya susah ketemu nih ya. Udah kayak.
Pria yang juga menjabat sebagai Direktur PT Djarum itu membeli 500.000 saham dengan harga
Walaupun ya Franklin lebih sering turun dari bench ya.
Gue biasanya kalau gue megang bulet gak enak.
Upaya Adiani untuk melestarikan kekah masih terganjal biaya.
Meski begitu, kedatangan petugas kali ini dilakukan untuk memeriksa kondisi kesehatan kuda.
Mama lu dari Batak ya kan.
Setiap.
Adapun pemeriksaan dilakukan mulai dari pengambilan sampel darah hingga kotoran kuda.
Mereka juga memakai kostum khusus.
Community and on the health system because we've got sicker people needing.
Nah, spot yang ini menjadi favorit pengunjung.
Cuma emang kesempatannya langka.
Pada tahun 1945 merupakan daerah tadah hujan.
Aku dan Bot sama Lukas tuh udah kayak, ini kapan selesai sih?
Rekor mereka 9-8 ya.
Itu kan adalah kementeriannya Pak Prabowo Subianto.
3 atau 4 tahunan. Lu.
Jadi self-paced learning itu salah satu yang dibutuhkan untuk dunia kerja era 5.0.
Soalnya dia pernah di tahun lalu juga pernah main di William Jones Cup.
Kalau untuk biaya kita sudah tutup mata, harganya sudah tidak masuk akal gitu.
Maka aset investasinya biasanya kita cari yang masih bertumbuh.
Berarti kalau kayak gitu caranya berarti SM menemukan celah dong, Bu.
Maksudnya dengan IBL yang kayak bubble kemarin.
Mau balik Jakarta lagi atau di Semarang atau di kota mana ya.
Setelah 2004 itu dibangun.
Sebab begini, jujur aja masih ada dan banyak, bukan hanya untuk dana pensiun aja.
Kalau tadi Irin sudah menyebutkan bahwa sebenarnya yang resmi dan yang akan menjadi rujukan siapa yang nantinya akan diumumkan oleh KPU memenangkan pilpres, pileg, dan sebagainya.
Dan saya kira kita lebih banyak berbicara bagaimana mengundang investasi baru.
Di salah satu pabrik yang bergerak di bidang industri.
Warisan nenek moyang yang wajib kita jaga.
Lu mau bales gak, Der?
Maksudnya masih squadnya lengkap dan mereka selalu compete gitu di sini.
Kayak ya kalau open shoot gitu.
Buset tuh rasa kaki kayak lumpuh sebelah ya.
Nah, berarti keluarga ada yang basket gak? Nggak ada dong?
Yang disampaikan oleh saudara Nurul Ghufron.
Mereka lebih nyajiin gitu, lebih nyajiin buat Iya, karena.
Kumpul semua dari Jakarta, Bekasi, Tangerang, Depok, Bandung, Semarang, Surabaya, Jogja.
Tujuannya selain agar beras ketan lebih mengembang.
Ya, tagline kami adalah tahun kemarin adalah energizing you.
Tapi ya nggak tahu si Reza Farid gak ada di squad, nggak mau perpanjang kontrak kayaknya.
Kampung ini menjadi salah satu tempat bermukimnya kelompok Jomjaksasi.
Nah, karena itu kemudian pemerintah memperlakukan banyak aturan.
Dan yang ketiga, terapi dengan kegiatan keagamaan.
Dulu tuh jadi Panasia saya masuk tuh ya.
Karena ada ancaman sanksi dari setiap asosiasi saat terjadi pelanggaran yang berakibat pada kerugian bagi konsumen.
Karena buat saya nama saya itu lebih penting daripada mencapai kekayaan atau dihormati oleh orang.
Nih cerita-cerita. Udah berapa lama emang Bang ngincernya? Anjing kagak kenal gue anjing. Iya tadi gue nyambung lagi kali ya.
Warga yang ada di sekitar kawasan Kampung Kerang Hijau.
Anak adat dari keturunan marga Elwo telah lompat dan ini menandakan bahwa sasi telah dibuka dan siap.
Maksudnya kayak apa? Lebih kerisih.
Dan terus NBA itu punya namanya program.
Tapi menurut gua sampai sejauh ini sampai.
Untuk keluar dari ancaman krisis pangan global.
Wah, kayaknya masuk nih kata gue sponsornya nih.
Secara fisik, nickel pig iron dengan biji besi, biji nikel itu totally different.
Nah, kita ngomongin mundur lagi, preventifnya berarti harus gimana sih sebenarnya dok?
Dengan banyaknya masifnya booster segala macam.
Misalkan jet stream ataupun gelombang Rossby.
Padang, Padang pernah ya Tem ya, Padang, Medan.
Dan daya beli masyarakat terjaga.
Kan bagus juga bro.
Menciptakan ikatan emosional yang kuat pada diri anak dan ayah.
Kita dapat suatu pernyataan dari aplikator ini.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
Misalkan seperti itu, sampai sekolah yang bersangkutan bisa melakukan perbaikan.
Buat mandi, dibuat minum.
Dalamnya juga partai politiknya itu semakin banyak.
Dengan adanya kenaikan suku bunga misalkan.
Itu udah 3 kali, belum pas nambah-nambah di luar, misalkan udah makan di mes, kita biasa pesen GoFood buat ke mes gitu.
Dan kembali lagi ke topik ya sebenarnya.
Even itu beginner atau yang udah pro gitu kok.
Tetapi saya kira secara komprehensif faktor global ya tentu berpengaruh juga ya akibat kondisi permintaan ekspor.
Mas Revo, terima kasih banyak malam hari ini.
Tapi apa yang kita bisa lihat dari kenaikan itu, tentu terus terang kita belum bisa membangun asumsi-asumsi atau spekulasi-spekulasi ya.
Ternyata rasanya selain memang rasa dari surabi yang ditambah oncom dan telur,
Untuk memantulkan cahaya matahari.
Dipakai apanya nih? Cara.
Sehingga para pemain Indonesia, timnas bulu tangkis yang bermain di Kuala Lumpur itu diteror luar biasa.
Seharusnya masyarakat ataupun calon pemudik udah harus bisa nih.
Alih profesi juga kan, Bo, akhirnya. Temi, Iya.
Ms Nixon adalah salah satu pasien itu.
Suka menyebarkan disinformasi politik.
Pemerintah melalui Kementerian Perdagangan malah membuka keran impor garam industri hingga 2,4 juta ton.
Itu juga belum bisa dipastikan.
Jadi tahu dong jelek-jeleknya Iqbal zaman kuliah.
Itu mainnya tinggi-tinggi, gede-gede loh, semua Jatim loh.
Kebetulan saya ngertinya cuma musik aja.
Enggak, gue gak pernah sampai seleksi segitu.
Itu dulu sangat berjaya sekali. Lalu setelah angkatan Ambo selesai, angkatan 2015 selesai.
Salah satu pertandingan yang paling diidam-idamkan atlet.
Dari hasil penelusuran, Siti Kurmeisa berada di rumah majikannya di kota Jubail, Provinsi Daman, Arab Saudi.
Cuman dia sempet asis gak sih?
Urusan handuk beres, kali ini saya tengah mengerjakan linen atau cover kasur.
Mulai dari ayam, ikan.
Yang sekarang sama-sama kita semua.
Kalau buat saya gitu ketika dari 5 on 5 ke 3x3.
Dari Coach Eman sendiri ada maksudnya program gak sih untuk anak-anak yang gede-gede ini?
Dan dari sejak awal kan Pak Erlangga yang menginisiasi adanya koalisi besar.
NDIS dibiarkan tumbuh dengan cepat dan serampangan.
Untuk rasa karinya sendiri pun dibagi original untuk kari biasa dan bara yang berarti pedas membara.
Dan kemudian ada pihak yang memperoleh secara tidak halal.
Kalau di sini pasarannya 15 ribu.
Kebetulan di OC ini ya kan memang juga dapat tempat yang bisa dibilang untuk apa ya, menuju ke USA dulu lah.
Genetik itu kalau emang kita pendek ya kita pendek gitu.
Makanya latihan ini menjadi hal yang terpenting.
Beduknya cuma kadang-kadang sering direhab hanya kulitnya saja karena rusak kan begitu.
Pertama-pertama kayak diam, pendiam begitu, terus sebulannya mulai diajak ngobrol, abis itu udah langsung ini.
Untuk melihat dan mengetahui proses pembuatan ketan pencok.
Kurang lebih di sana ada 2.000 lebih ya KJA.
Pengen nggak bisa, kan sudah masuk gitu loh.
Suasana Ramadan di sini ya sebenarnya ya sama.
On 3 benar. Dapat perak sama Aldo ya. 2019 Desember kemarin Oki.
Jadi kalau dia masih lajang sih mungkin kalau dia menanggung hidup keluarganya.
Mungkin itu kali ya yang bikin kaget kita kali ya, cuma berita yang Loren Loy aja sepertinya ya.
Dan kita juga sambil harus fokus untuk mengecek STRP masyarakat.
Jadi memang seharusnya memang tidak buru-buru.
Semakin panjang kereta api, semakin berat kereta api tersebut.
Kemudian pemberian nanti rencana untuk BSU kepada mereka yang upah di bawah 3,5 juta itu akan datanya sudah valid atau belum?
Tapi dulu suasana pelatnas zaman dulu nih kan Mas Ari berarti ngerasain zaman gak enak nih di Hall C.
Sama si pemain dari Pontianak satu tuh.
Iya, ini yang bisa membuat kalau menurut gue ada hambatannya di sini.
Itu lebih bias ke Pak Prabowo.
Kalau emang ditanya, kalau nggak mau LDR gimana?
Lantas seperti apa ini kemudian Anda memandang kenaikan BBM jika nanti terjadi?
Badan Penelitian dan Pengembangan Kesehatan Kementerian Kesehatan juga mencatat.
Dan untuk membahasnya sudah bersama kami melalui sambungan virtual Acuviarta Kartabi, Kepala Pusat Kajian Ekonomi dan Bisnis Universitas Pasundan.
Walaupun ya mungkin pemain-pemain yang dapet role ketiga atau role keempat ya berefek lah.
Salah satunya dalam memverifikasi transaksi nasabah pada bisnis bank digital.
Diyakini diukir oleh manusia prasejarah ini seakan menjadi kotak waktu yang akan.
Nah, kalau melihat dari trennya,
Yang tentu kurang itu hasilnya dirampok oleh oknum-oknum yang biadab.
Itu sih yang bikin, mungkin yang bikin.
Seharga 40 dolar dikali 5 juta.
Dan pada akhirnya kita berharap.
Terus-terusan kita mendapatkan varian baru, Delta, Omicron, saat ini varian Ihu.
Memasukkan putra mereka, Alfie, ke tempat penitipan anak bisa menjadi hal yang sulit. Pada saat hamil 15 minggu, ia sudah mulai mencari pendaftaran dan memasukkan Alfie ke dalam tujuh daftar yang berbeda.
Yang mensponsori gerakan Zionisme itu.
Kita mau bersenang-senang ya setelah ujian dan
Penerimaan cukai rokok elektrik dan hasil pengolahan tembakau lainnya.
Itu brand ambassador Koko.
Gue yakin match up-nya bakal ngaco banget sih match up-nya.
Hengki Lakai kepilih ke Amerika bersama DBL All Star.
Enggak, dia adik kelas, enggak sih, seumuran.
Terakhir berbicara mengenai kondisi para pemain kita yang saat ini masih dalam status di karantina ya Pak ya.
Makanya kamenyan majegau candana, begitu doanya.

Jantung, ginjal itu sehat.
Coach, tapi by the way ini ngomongin timnas ya, kita udah mau masukin.
Jadi saya kira di seluruh wilayah memang ada ya.
Supaya bisa dihindarkan hal-hal yang tidak diinginkan dari adanya vaksin anak.
Usia rentangnya aja tuh untuk foto newborn ini 5 sampai 15 hari idealnya.
Nah, itu tujuan ketiga yang kita sepakati.
Terus kayak tralis juga kita manfaatin buat tanaman di taman, gitu-gitu aja sih.
Ternyata aku nggak minta sambalnya pedes, tapi ini pedes banget.
Iya, untuk beberapa game ini juga dia gokil banget ya.
Bukan Coke enggak se-energik gitu ya.
Di mana terjadi luapan Kali Pesanggrahan.
Dunia pendidikan. Ia mulai mengajar sejak lulus SMK di tahun 2000.
Walaupun ya masih terhitung kurus tapi badannya wingnya udah mulai jadi.
Yang pertama adalah tepatnya akan menyapa para masyarakat ataupun para petani.
Tapi kedengerannya kan cedera dia, taunya dia main juga kelihatan sih gak maksimal ya.
Nggak bisa dengan seenaknya lah gitu ya kita.
Karena kan kemarin kita di kejurwilnya antar wilayahnya itu juara satu untuk 16 tahun sama 14 tahun.
Di dalam biji besi laterit.
Karena akan berkaitan dengan risiko cedera.
Gitu gitu. Itu bisa dibilang berarti.
Tapi ya wartawan harus ngerti juga itu jazz itu apa. Jazz itu adalah rangkuman dari segala musik.
Itu lebih dari separuh penduduk Indonesia.
Bagi Via, sensasi menikmati teh menjadi pengalaman yang berkesan.
Masalahnya kayak ngurang juga gitu.
Masih tahun depan soalnya ya Der ya, masih lama ya.
Jalur menuju
Pasti tim-tim kan nyari center.
Tapi kena Agassi tetap dia membuktikan kelasnya, Bo.
Tahun 2006 dan selalu diadakan.
Saya kira ada dua hal paling mungkin yang paling banyak ditunggu oleh publik tentang elemen of surprise ya.
Atau kalau perlu kita bisa menyewa brankas di sebuah bank.

Di IBL musim depan pun gimana Derek gitu kan.
Sebagian warga masih terlelap, apalagi di akhir pekan.
Elton Kundiman secara perlahan.
Karena Indonesia dalam darurat kenegarawanan, kata Pak Rektor tadi.
Nah, ini nih jadinya seperti ini nih.
Karena proses penegakan hukumnya tidak transparan, tidak akuntabel, dan tidak profesional.
Kita akan upayakan supaya bisa dilaksanakan secara lebih masif lagi.
Walaupun baru dibentuk kurang dari setahun sebelum SEA Games Kamboja, tim Kun Bokator Indonesia yang
Meskipun pada masa lalu belum mengenal yang namanya pengukuran pH ataupun apa pun yang terkait dengan air.
PPKM level 4 di Jakarta bukan hanya penyekatan di jalan.
Program kami Kejaksaan Agung yang menyentuh harkat hidup orang banyak.
Indonesia sebagai negara yang juga diperhatikan sebagai negara yang ya tentu saja memiliki asistensi yang cukup luar biasa.
Dan kemudian banyak sekali yang menjadi masalah gitu.
Kalisa tuh Senayan setau gue.
Pengadaan air bersih dan juga untuk mengairi sawah.
Ya, sebelumnya kan kita memang.
Tak heran jika pesawat ini menjadi andalan banyak negara untuk berbagai macam operasi.
Jadi dia saat masuk ke timnas senior itu udah punya levelnya sendiri gitu loh kalau Yuda itu.
Melintasi jalur Daendels ini pengemudi harus berhati-hati karena treknya merupakan trek yang cukup lurus.
Sudah melalui penelitian dan telah mendapat persetujuan penggunaan dari WHO.
Setelah batang pohon sagu dibelah dua,
Bela diri lainnya. Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, kedai bakso bakar dan mie yang dibanderol mulai Rp15.000 ini.
Apalagi ada buaya di Sungai Cikaso itu ya, ada takutnya juga sih.
Aryo dan Sastiviani mengisi rumah mereka dengan beragam furnitur yang didaur naik atau upcycle.
Karena di sini juga untuk menjamin keselamatan.
Bahkan Pak Prabowo masih menunggu waktu.
Tetapi di Lombok Tengah.
Serta ketika sudah terbentuk, mereka menjalankan tugas dengan mengakomodir suara masyarakat.
Dan kita bersama-sama berkumpul di sini ya Pak ya, untuk merayakan satu momen yang tadi disebut bukan hanya pesta antara atau hajatannya Presiden Jokowi saja.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Kondisi rumput lapangan Stadion Utama Gelora Bung Karno rusak.
Suasana ramai juga terlihat di Bandara Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan.
Tapi kita tahu persis tahun 2008 ada sejumlah kalangan yang kemudian mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Dan kita melihat ekonomi negara maju, ini sudah terlihat ada minusnya di sini.
Karena kalau misalnya yang kita tahu pengiriman nikel itu kan pakai kapal tongkang ya Pak.
Prinsip pembangunan yang pertama itu tadi, tekankan kepada manusianya dulu, bahwa pembangunan itu dilakukan untuk manusia.
Vaksin Moderna juga relatif aman karena memiliki efek samping yang bisa dikendalikan.
Dan pekan ini juga akan kembali running isu politik yang sangat dominan.
Membawa pundi-pundi proyek dibawa untuk Amerika Serikat.
Ini yang waktunya kita panen.
Hongki Haryo juga memborong saham beli secara berkala sepanjang bulan November 2022.
Iya, harus stay di hotel. Terus kan di Jayapura, jadi tidak ada rumah di Jayapura, jadi stay-nya di hotel.
Infeksinya menyebar, namanya sepsis, seluruh tubuh, mati pasien.
Belum lengkap rasanya datang ke Papua kalau belum melihat proses pembuatan sagu.
Paling lebih ke cross check dulu ya.
Nggak apa-apa lah ya. Gak apa-apa dong. Nggak apa-apa, karena kan kita Demi basket Indonesia, Bo. Demi liga yang lebih baik. Iya. Yoi. Tapi gue excited banget sih maksudnya untuk
Antara tiga itu tuh bingung tuh. Abis itu kan dibilang.
Berkaca dari IBL kemarin season lalu 2020.
Tapi juga tetap harus menggunakan masker.
Dan masuk ke salah satu tim yang baru juga.
Berarti emang di Satya Wacana programnya.
Dan tentu saja dari tiga ini kami akan menyampaikan poin per poin.
Tak ada lagi wisatawan, baik domestik maupun mancanegara yang datang.
Jadi salah satunya yang memang saat ini bekerja sama dengan Unpad itu adalah Get Well ya.
Harga kepala ikan manyung bervariasi mulai dari Rp80.000 hingga Rp400.000 tergantung ukuran kepala yang Anda pilih.
Tidak pernah ada kesalahan dalam proses.
Akan membawa pemudik ke Kabupaten Gunung Kidul.
Nah, ini kan kasihan ini anak-anaknya.
Maksudnya kalau dia masih Rocky masuk ke Perbasi, suaranya kayaknya tunduk sama yang atasnya ya.
Jadi setelah berjalan masuk di dalam kawasan adat Ammatoa,
Atau daerah yang sulit dijangkau oleh mobilitas angkutan oksigen medis.
Ya udah, 5 menit, 5 menit. Kita ngobrol dulu dah 5 menit, 5 menit.
Sebenarnya ranahnya tuh domainnya dokter spesialis kedokteran olahraga itu apa?
Investasinya itu gede banget ya? Gede banget. Itu.
Pers kemudian memiliki kebebasan sehingga masyarakat bisa.
Riza mengatakan selain membangun sumur resapan,
Jadi sekolah itu masih beda-beda, sendiri-sendiri.
Karena yang harus dihadapi juga kenaikan inflasi untuk pemenuhan kebutuhan sehari-hari.
Di sektor KPR ini jauh.
Larry Nance sama Kevin Love tuh sama-sama.
Lebih panjang sehingga mengakibatkan ekonomi realnya.
Tiga pemain rookie yang boleh dibilang cukup menarik juga nih.
Atas kesempatannya mau bersedia diwawancarai bersama dengan SBS Bahasa Indonesia.
Namun para pembeli malah berdatangan dan penjual harus menunggu mereka makan di tempat.
Menyantap kepala manyung saja rasanya tak cukup. Saya mau tambahin hidangan pelengkap lain deh.
atau mau bikin support tim gitu kayaknya kayak bunuh diri juga sih atau mau bikin support tim gitu kayaknya kayak bunuh diri juga sih
Tapi kalau misalnya ditunjuknya bukan sebagai pemain kok.
Nggak usah jauh-jauh lah, ada berapa pemain gue juga.
Yang saya katakan Desember Januari itu sebagian besar dari wilayah Indonesia.

Menurut gue lebih tinggi Govin dan lebih.
Dari gue pribadi ya, Yuda sama Derek ada di dua timnas.
Mama Betty siap, Mama Betty.
Tanggung jawab pidana yaitu pelaku dan penyerta terhadap intervensi data tersebut.
Oleh pasien diabetes mellitus yang tak terkontrol.
Ada 3 atau 4 orang DPO, salah satu kabarnya sudah diamankan oleh pihak kepolisian.
Musim penghujan sendiri di wilayah Indonesia sudah mulai terjadi pada bulan September meski tidak serempak. Puncaknya diperkirakan
Kondisi pasar keuangan Indonesia masih belum membaik dari hantaman pekan lalu.
Untuk menghasilkan oksigen secara mandiri.
Tapi dia bisa Bisa step up sih kayaknya gue liat. Gitu lah ya.
Karena terjadi kemacetan, kita langsung di apa namanya?
Dengan partai di legislatif.
Nah, jadi saya senang banget, kertasnya juga keren.
Banyak nomor e-sports ya, baik itu sepak bola ataupun juga nomor-nomor lainnya.
Selama periode itu cuaca di Jateng sangat dinamis dan variatif.
Kalau anaknya udah besar-besar berarti mungkin adalah dana untuk usaha dan seterusnya.
Jadi yang pertama adalah bisa menghubungi call center dari Jasa Marga.
Bareskrim Polri menyelidiki dugaan investasi bodong melalui protokol penerbitan Decentralized Finance atau biasa dikenal dengan DeFi.
Kalau dipencet itu bolanya bisa kenceng.
Kenapa Coach Raiko sama Coach Milos?
Jadi bukan state to state, tapi bisa melalui komunitas atau people to people.
Sesuai dengan tahapan tahapannya.
Ada ya beberapa teman-teman yang sudah senior ya.
Pure menggunakan teknologi kamera.
Lah caranya gimana ngeritik yang solutif?
Sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini.
Mie Aceh biasanya dimasak dengan potongan daging sapi atau kambing. Bisa juga makanan.
Tergantung sama Hang Tuah karena mereka secara di atas kertas lawan Tangerang Hawks dan lawan Satya Wacana mereka kan udah sempat menang juga.
Saya awalnya adalah seorang pramugari.
Berarti hanya Dame sama Julian ya.
Namun, tak jarang pula orang tua yang kesulitan mencari nama untuk putra-putrinya.
Sudah memutuskan dalam Rapimnas.
Pada 5 Mei 2022, Indonesia dikejutkan dengan temuan terkait 1.247 hewan ternak di wilayah Jawa Timur terinfeksi Foot and Mouth Disease atau FMD.
Mulai dari pembuatan adonan hingga proses pengukusan.
Nah, ini nih fun fact-nya 3 point jersey tanpa modal ya, Gua awal modal untuk
Seperti praktek yang pernah kami lakukan di Jawa Tengah.
Mesen dari Malaysia? Buset, keren juga.
Mulai dari area kamar mandi, area kamar.
Mekanisme yang mengurangi tekanan udara di kereta api akan memaksa rem mengunci dengan roda kereta.
HJE adalah kenaikan minimum HJE-nya 17,5%.

Koalisi besar ini sudah bergabung.
Kemudian yang kedua adalah kami menuntut agar seandainya ada transparansi.
Sudah dua kali, satu dan.
Gitu, kalau setahu saya gitu kan.
Ataupun kalau kita sudah menggunakan emas batangan.
Jadi harus mau untuk apa istilahnya cari another skill untuk bisa.
Terdapat 116 desainer turut andil memamerkan 1.600 koleksi terbaru mereka. Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Pak Jokowi hanya mengatakan bahwa ini hak demokrasi.
Sampai sekarang gak akan ngelatih ya kali ya?
Sehingga tidak pure faktor pemilu yang mempengaruhi pasar gitu.
Pasti kan akan istirahat ya.
Komposisi pemain Jatim kalau kalian tahu kayak.
Udah waktunya ganti, tapi tetap masih dipakai, jadi nggak tega gitu ya.
Iya, PON paling. Jadi ada latihan keras gitu. Harus balik Surabaya juga.
Betul-betul mengawasi tidak hanya masyarakat tapi juga partai politik yang berkepentingan.
Sawo raksasa yang dibudidayakan warga Desa Taji, Kecamatan Juwiring, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Kayak Kak Daniel ya, kayak Kak Daniel ya. Iya.
Tentu kita harapkan doa yang terbaik untuk warga Jepang.
Itu kita coba benahin dulu di POPB-nya.
Robi Sofwan Amin, Probo Kushartoyo, Brebes, Jawa Tengah.
Atau isu-isu di luar, di internasional?
Apalagi kalau sudah di atas 60%, 65%.
Terus kemudian yang kedua ya semuanya harus bertahap ya.
Jadi setelah kita memahami polanya di tahap yang pertama,
Iya, kalau mulai dari gua kali ya, kalau menurut gua.
Sepenggal lagu bertajuk Peluk Jauh akhirnya tercipta.
Maka ditelusur, di tracing kembali.
Besok UI, kemudian Universitas Andalas, kemudian Civil Society di Malang, Civil Society di Jogja.
Poin per game juga 9 kan, oke juga, oke banget malah.
Gue udah pernah lawan orang-orang di luar Lombok nih.
Ini mereka masih saling ketemu nih sekali lagi ya.
Mau membubarkan massa, tapi.
Sama tanggal 28 November itu lawan Thailand.
Harusnya tuh orang tua bikin pengawasan tersendiri buat anaknya main sepeda listrik.
Ya, dari sejak 2020-2021 ya.
Nah, sekarang mungkin IBL fans atau semua yang ngedengerin kita, teman-teman Abbas pengen tahu nih.
Yang terbaru, peristiwa naiknya ribuan ikan ke permukaan.
Terus dari tempatnya sendiri ambience-nya juga enak banget gitu.
Pihak Pertamina juga melibatkan perajin Galeri Kaleb turut serta berkontribusi meredam penyebaran COVID-19 melalui pembuatan masker.
Ya, tugas saya ya memang begitu.
Maka diberikan nama dengan Bayan.
Kalau ngomongin soal penghasilan dari YouTuber, kenapa begitu sangat menjanjikan?
Nah, ini kan juga jadi salah satu jembatan ya untuk dia ke sana.
Harganya pun ramah di kantong.
Tapi akan merayakan hari Natal pada setelah tanggal 25 Desember.
Tapi biasanya kalau di tim.
Karena kalau nggak ada mereka, aku levelnya aku bisa nggak bisa.
Keidealisan yang dimilikinya terhadap makanan membuat tiap menu tradisional yang ada di sini.
Oke, semua kebutuhan belanja untuk siang ini sudah selesai.
Sehingga akibatnya mengurangi pasokan beras dan tentunya berlanjut berakibat pada naiknya harga beras di tingkat konsumen.
Job desk utama saya itu di Loco itu.
Saya punya ekspektasi Pak Prabowo ketika menggandeng Gibran akan menurunkan elektabilitas Pak Prabowo.
Yang namanya kebebasan finansial.
Dia nyebutin kemungkinan ada 30 sampai 50% penonton buat bisa datang gitu kan ke venue.
Dan ini bagian dari antisipasi terhadap tarung global antara
Yang gagal dilakukan pada masa Obama.
Sesuai. Ih, aduh pinggang. Ntar lu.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
Vaksin tersebut diperuntukkan bagi kalangan lansia dan masyarakat profesi pelayanan publik.
Dan memperkuat pertahanan negara.
Penikmat kuliner mercon bisa merasakan sensasi meledak di lidah karena cabainya yang melimpah.
Jauh lebih besar di non akademik dibanding akademik.
Karena mereka di tempat yang sama tapi dengan momentum yang berbeda gitu.
Aku ke US dua kali aku.
Nah, bagi bank mungkin memang suku bunga kredit.
Mempunyai kewajiban pembayaran royalti sebesar 10% dari harga jual.
Tipikal yang bumbunya tuh bener-bener ngeresep ke dalam.
Tahun lalu cuma minggu lalu cuma nambahin.
Bagaimana dengan perjanjian Camp David gitu ya?
Baik soal pasal-pasal yang mengancam kebebasan pers atau pasal-pasal yang selama ini mendapatkan penolakan.
Bukan menurut gue ya, menurut statistik.
Itu yang tadi aku cerita, tekanan tekanan dan bebannya itu berat banget.
Skill mereka belum saatnya buat masuk ke IBL.
Juga berjuang untuk menuju ke Senayan.
Selain bencana alam, musim pancaroba juga memicu perbedaan temperatur yang cukup tinggi antara siang dan malam yang bisa berdampak bagi kesehatan warga.
Cuman nanti judulnya ada bawa-bawa video-video dikit gitu lah.
Mengatur gaji dengan berbagai metode juga bisa membantu meminimalkan pengeluaran yang tidak diperlukan.
Jadi insya Allah diawali dengan sholat subuh di kediaman masing-masing.
Dia mungkin udah paling lama dan mungkin udah paling mengerti lah sistem dari si Raiko gitu.
Walaupun mungkin pemain-pemain yang saya hadapin tuh.
Kalau di Jakarta bosen banget, lingkungannya hotel mulu, kamar mulu.
Dengan menggagas salah satu pentas musik terbesar dan bergengsi.
Banget. Dan kayaknya saya semakin umur juga semakin belajar itu dari dia bahwa.
Apakah mirip dengan PPOP itu?
Mereka tinggal lawan Hawks, Indonesia Patriots, Satya Wacana, Bima Perkasa Jogja, dan ditutup oleh Pacific gitu.
Nah, saya pulang ke sana ya sekitar berapa minggu ya.

Dan pemirsa, salah satu titik yang masih dilakukan penyekatan hingga saat ini.
Yang 3 hari lagi bakal ada draft rookie NBA tanggal 18 November nanti.
Mereka memulai dengan melakukan pembersihan Buana Agung atau alam semesta.
Jadi inilah maksud saya yang mainland.
Termasuk SMA berdasarkan nilai TPS UTBK 2020.
Ada nama Dam Diagne yang kita udah tahu sendiri lah.
Banyak juga yang mungkin datanya itu.
Caranya dengan merogoh kocek pribadi.
Presiden Joko Widodo membuka suara terkait rencana kenaikan BBM subsidi jenis Pertalite.
Dengan lahirnya badak yang belum diberi nama ini,
Bagaimana kemudian meminimalisir terjadinya resiko penularan di lembaga pendidikan.
Banyak warga-warga kelaparan yang juga menjadi korban begitu ya Bu Tia.
Setelah matang, kerang akan dibawa ke bagian pengupasan.
Itu akan kembali menjadi konflik kembali.
Sebulan itu sampai 300 nyampe 400 juga sih.
Pertama-tama, gula dan air dimasak sampai mendidih.
Maka kita harapkan semua skema skema antisipasi bisa berlangsung.
Jadi di Aceh puncaknya misalnya Desember itu hanya Aceh bagian tertentu, tapi November adalah Aceh bagian yang lain.
Sehingga sekolah itu menjadi tempat berkumpulnya guru stres ya di sekolah.
Loh. Kalau lu trade gimana?
Terapi ini akan menggali perasaan.
Gue sebenarnya suka lah Horford, cuma kan mana mau ya ke Spurs ya lagi gitu kan.
Makanan khas Korea. Tim Liputan CNN Indonesia.
Pilihan PAN di pemilu dan Pilpres 2024.
Berlibur di sini pun menjadi pilihan untuk mendapatkan udara segar bersama keluarga.

Kali ini kita masuk ke episode 123. Kita take ini langsung setelah pertandingan antara Dewa lawan Hang Tuah yang berhasil dimenangin oleh Dewa ya tanggal 27 Maret 2022.
Kesal juga saya sama masyarakat.
Waktu itu ada yang namanya bisa sistem maklun kan.
Tapi kalau sedang sepi wisatawan atau pengunjung,
Jangan sampai hanya gara-gara karena kebutuhan vaksinasi, kemudian mereka dipepet-pepetin.
Karena ada motif bahwa mereka membutuhkan pasokan minyak yang lebih banyak.
Yang sampai sejauh ini memang yang terbaik.
Apa itu diganti cangkoknya atau gimana apa? Kelopaknya atau apanya, Bro?
Perhentian pertama saya adalah Dermaga 2.
Aduh, ini kita prosesnya cukup ini ya, cukup panjang.
Ntar kalau gue kenapa-napa orang tua gue di rumah.
Dia muter dulu. Dia mau ke Pulo Gadung.
Insan olahraga mungkin juga harus perhatikan ya.
Bagaimana kalau kita buat orang sakit?
Misalkan kayak kalau best of five gue lebih ini nih, lebih siap gitu ya, Ceng ya.
Jadi ada banyak pengetahuan yang disia-siakan di sekitar sekolah.
Udah tinggal tunggu mendidih.
Dan yang menarik juga Mas Revo, pada kesempatan hari ini juga diinformasikan.
Tapi yang paling gue sayangkan kemarin sebenarnya menit bermainnya Vincent terlalu sedikit sih kemarin.
Walaupun kita hanya dari rumah saja.
Q Cafe adalah satu dari dua entitas yang dimiliki oleh Kaleb sebagai sarana pembelajaran dengan tujuan untuk menumbuhkan semangat kewirausahaan.
Yang diskresinya diberikan kepada Korlantas?
Dan juga DPR terkait dengan RKUHP yang menuai banyak penolakan.
Kalau pemain lokal mahal ya lebih bagus lah daripada lu beli pemain asing mahal-mahal gitu.
Ada sektor-sektor yang dianggap lebih diuntungkan dengan pemimpin baru tadi.
Setelah juara tahun 2000 kalau nggak salah ya.
Kan bisa nanti dihasilkan 2,6, 2,4 lah paling tidak ya.
Membantu para siswa dalam meraih cita-cita.
Kalau yang nggak nyaring, kayak yang pecah mana tadi, Bu?
Kagak ada shooting shooting guardnya.
Walaupun seorang Hengki Lakai ini ya Chen ya.
Dimasukkan lagi ke kotak suara, dari kotak suara masuk lagi ke kabupaten kota.
Yang jelas fakta di lapangan yang kita lihat adalah putra Presiden Jokowi melaju melalui bukan melalui partai.
Nah, kekhawatiran ini yang perlu kita menyadari bahwa sebenarnya ini kan bukan proses belajar tatap muka.
Bahwa mari Pak Prabowo kita tuntaskan perjuangan kita.
Ini Superindo yang laut bawah tau gak lu?
Gitu. Dan koalisi besar itu sekarang ya.
Di wilayah selatan, di Botswana dan sekitarnya.
Saat nanti dirinya menjadi presiden.
Udah menjadi, mungkin aku pikir, wah ini mungkin jalanku gitu loh.
Pak. Sip. Oke, kita tarik yang depan.
Baik bandwagon maupun underdog.
Baru setelah matang di ini proses.
Dan itu kita juga berdayakan mereka dan akhirnya kita menyediakan ruangan untuk mereka berkomunitas gitu, seperti itu sih.
Jadi gini, wajar ada yang kecewa ya.
Dihidangkan dalam keadaan hangat membuat rasa rempahnya lebih terasa.
Tapi mereka juga kalau emang kita ada kurang atau apa pun,
Awalnya itu gue hanya
Yang kangen sih main basket, bro, gila.
Setiap hari kita pasang dari pengelola juga.
Dan pada saat terjadi local transmission di Afrika Selatan,
Namun memang beberapa titik ada beberapa WNI yang harus mengungsi.
Di sini pengunjung akan disuguhi atraksi video mapping yang menggunakan proyektor khusus.
Tapi lu lawannya Satya Wacana yang secara kelas seimbang. Tapi kalah.
Buat kita mungkin yang di basket.
Kan itu yang kemudian menjadi stressingnya Pak Prabowo Subianto.
Terkait dengan kemerosotan demokrasi ya bersama kawan-kawan guru besar.
Penyiaran kita sudah punya lembaganya sendiri.
Begitu juga nanti bagaimana dengan penolakan penolakan bahwa kita akan kembali ke sistem yang masa lalu ya.
Dan juga kemudian kalau di burung hantu.
Juga ada yang beberapa yang tiga kali berturut-turut bermain. Cuman sebetulnya sih.
Artinya itu ada hampir tiga kali lipat peningkatannya.
Nah, berarti lu sekarang kuliah di semester akhir nih ya? Ya.
Banyak pihak menyayangkan itu karena bagaimanapun janji adalah hutang yang harus diselesaikan.
Untuk 3x3 timnas ya.
Tetapi persoalannya adalah bagaimana kemudian pemerintah siap untuk memberikan pertolongan kepada masyarakat rentan.
Berarti jadwal terdekat nih kapan nih coach sebagai komentator nih?
Politisi Australia dari kedua kubu yang berbeda pendapat.
Serat alami pada busana karya Yeri.
Sapi atau kambing daripada ke pasar hewan.
Dan apa yang dilakukan oleh Denny Indrayana sebenarnya kan hal yang dalam beberapa hal memunculkan hal baik ya.
Berkat kegigihan dan niat tulusnya, komunitas Tuli Peduli Bitung yang ia inisiasi kini tumbuh berkembang dengan pendampingan penuh dari PT Pertamina.
Di sini juga hadir mantan Ketua Senat, Profesor Hardianto.
Apakah bank-bank kecil ini akan lebih agresif untuk menaikkan
Gini, setuju nggak setuju saya punya jawabannya, gitu.
Puro Pakualaman yang dulu pernah.
Bahwa untuk umatnya hati-hati, kalau sudah kita bersama harus ikutin komando.
Ada 76 yang lambat, 77 yang sedang, 78 yang paling kenceng.
Dengan semua partai misalnya membuat kerjasama pemasangan iklan.
Mereka itu membangun luar biasa lah.
Terus anaknya asik lagi, ya udah.
dilatih dengan dua pelatih asal Eropa nih.
Anggota Komisi 1 DPR, Rizky Aulia Natakusuma menyebutkan bahwa Presiden harus bisa membentuk lembaga dan aturan turunannya secara objektif.
Katanya sih karena Ko Jamesnya mau gue main di sana.
Ini kalau misalnya kita tidak menganggap Pasifik ya sebagai contender lagi.
Dan inilah yang menyebabkan kenapa saya kira tiba-tiba ya kita dibikin kaget dengan tutupnya pabrik bata yang beroperasi sudah cukup lama di Indonesia lebih dari 30 tahun.
Cuma kalau yang buat yang gak suka main game atau gimana gitu kan.
Seperti Ciracas, Cipayung, dan sekitarnya.
Kalau tali sudah terikat kuat,
Katanya Michelle lu tuh udah kenal lama ya sama Michelle, 2015 udah kenal katanya ya?
Cuaca panas ini ternyata menjadi berkah bagi pedagang es dawet tape gula aren yang ada di Jalan Mayjen Sungkono, Surabaya.
Sebagai salah satu lahan sorghum Indonesia.
Ulama di Jawa Barat ada komunikasi berarti sejauh ini?
Terus nggak kena ring sih sebenarnya, kena papan samping.
Karena saya paham betul itu dari sarana.
Bisa mengkapitalisasi mundurnya tersebut.
Forkopimda maupun dengan pihak BBWS.
Setelah melalui proses pengupasan dan penyortiran yang panjang.
Terlebih adanya campuran telur mentah di dalamnya.
Kalau misalnya si Prawira dan kawan-kawan itu yang berempat.
Dibentuk oleh hempasan ombak di pantai ini.
Yang biasa digunakan untuk kebutuhan industri.
Apakah harus mundur ketika mencalonkan diri?
Mungkin doain aja abis dia selesai karir balap.
Sehingga kemudian ya mungkin mereka tidak mengenal batu dan sebagainya.
Tadi mungkin dokter mungkin belum menyinggung soal stretching dan cooling down.

Indonesia itu kan preparationnya panjang ya.
Kalau gue sih emang dari gak terlalu suka Denny sih.
Ditemani fasilitator desa wisata, kita bisa belajar menanam stroberi.
Nah, yang sekarang dilakukan adalah.
Termasuk kata dia dipaksa untuk minum air seni.
Ini yang mungkin salah satu kenapa kalau bisa dibilang.
Akan ditetapkan oleh presiden, ya, dan bertanggung jawab kepada presiden.
Ini dia bubur ayam.
Jadi kayaknya agak kurang kuat gitu di senternya ya.
Dan ini menjadi salah satu misi kami dan semua pengurus sama ketua-ketua kami.
Tapi by the way pas lagi Koko datang ke Louvre.
Namun kepala desa yang mulai menjabat sejak 18 Januari 2023 ini mengaku optimistis melihat potensi wisata mangrove dapat berjalan beriringan dengan wisata Mantau.
Siapa center di pikiran lu yang cocok masuk Spurs?
Minat beli konsumen terhadap mobil SUV justru yang mulai meningkat.
Maksudnya, mungkin bukan kekaget kayaknya.
Karena yang pertama, Coach Toro sudah melakukan apa yang seharusnya dia lakukan.
Justru bagaimana kita suasana ini dirasakan.
Stunting adalah kondisi kurang gizi kronis, khususnya untuk bayi berusia kurang dari 1.000 hari pertama kehidupan atau mulai dari janin hingga 23 bulan.
Tori Tri Ruknomo, menunjukkan tiga runway yang menjadi landasan pesawat delegasi.
Ya kita doain aja ya buat teman-teman tim nanti malam berangkat.
Oleh sebab itu, hal-hal yang terjadi dalam gedung KPK dalam konteks proses penindakan.
Saya sangat bersyukur dengan Kaleb dan Cira, karena semuanya apa yang diajarkan di Kaleb itu bisa diaplikasikan di pekerjaan.
Potensi bahaya baterai litium telah disoroti oleh kebakaran yang baru-baru ini terjadi.
Karena Koko main di lingkaran bawah.
Jadi istilahnya dia mutusin pensiun dalam artian prematur sih.
Namun, layanan tersebut kini terlihat sepi dari para calon penumpang.
Jadi kita tidak bisa mengeneralisasi juga.
Akibat banyaknya lahan pertanian yang terendam banjir.
Yang poin harus dari lu, enggak.
Warteg ini buka mulai pukul 7 hingga 9 malam.
Energik dan bersemangat tinggi dalam beraktivitas.
Atau memang masalahnya terlalu rumit?
Itu satu tantangan sendiri buat pelatih kan.
Kepada anak anaknya untuk menuju sekolah dengan menggunakan SOP.
Rob yang menggenangi kawasan Pademangan, Penjaringan.
Urban Concept, mobil mungil hemat energi dengan 4 roda ini.
Kami membaca sekaligus mencatat persoalan luar negeri, pertahanan keamanan,
Beberapa pengunjung yang hadir tampak antusias menikmati wahana yang disuguhkan.
Bisa membantu mengurangi adanya genangan air di badan jalan jika terjadi hujan ekstrim.
Gue suka banget tuh kalau dia ini ISO di paint area.
Makanya semua yang related sama olahraga.
Itu apa tuh namanya?
Dari kacamata Anda ini tepat waktunya, timing yang tepat untuk mundur sebelum pencoblosan 2 pekan lagi?
Kalau kita kan mayoritas dari cotton.
Kira-kira dua nama yang mungkin tercoret siapa nih?
Kalau suka yang tekstur protein tapi dengan bumbu yang pekat dan juga ada sensasi.
Tapi prediksinya kira-kira akan meningkat sebesar 70 sampai 100 flight.
Nah, dari situ tuh sedikit-sedikit ngumpulin modal, ngumpulin modal.
Beberapa nama sih memang yang.
Abastalk. Iya.
Ya, jadi evaluasi hari ini adalah kadang-kadang apalagi misalkan kalau.
Ini DPR dan pemerintah agak menghindar ini.
Bapak sendiri secara pribadi 29 juta itu apakah langsung digolangkan ke sini?
Selanjutnya adalah terkait dengan semua masyarakat Indonesia.
Ibu rumah tangga dua anak ini memilih menjual parsel berisikan obat-obatan herbal.
Mau minta bawa ini lamarannya.
Dari laut yang lebih tengah ke pesisir atau garis pantai.
Melaksanakan hak kita, memberikan suara kita.
Ini kalau versi ESPN tuh 5 pick teratasnya.
Untuk wilayah Solo, sejumlah hotel juga dikabarkan
Dan kalau memang itu sudah fix itu sebagai suspek.
akumulasi beli di sepuluh ribu dua ratus sampai sepuluh ribu tujuh ratus
Kaleb lulus saya baru masuk.
Maksudnya nggak harus siap juga sih ngeliat komen itu.
Salah satunya tidak boleh melakukan pelanggaran-pelanggaran yang bertolak belakang dengan hukum atau norma agama.
Baik, kita langsung saja, saya akan ke Pak Dirman terlebih dahulu.
Bu Venna telah memberikan komitmennya untuk tidak akan menarik laporannya.
Karena alhamdulillah karena tahu dari Lanal ini karena kekah ini adalah endemik salah satunya.
Oh, gue sakit mata, gue ke dokter spesialis mata ya.
Soalnya di sana udah pasti dong kita belajar.
Jadi dia berusaha demand minyak lebih banyak di pasar.
Ikan, kepala ikan, kasihkan.
Setelah mandi, apa ya, kayak beban-beban yang ada di dalam kita, beban-beban yang ada di tubuh kita.
Kemudian kita juga rekomendasi beli untuk MAFI ya.
Ya, yang aku bilang tadi, kita nggak akan bermain bagus.
Itu apa ya?
Dan kemudian juga ada relasi antara Inggris dengan Amerika Serikat di Timur Tengah.
Walau maksud gue, oke lah gue ikut seleksi nih sama anak-anak Tangsel kayak kabupaten kayak mana kayak terserah.
Oh, oke. Jadi kalau misalnya saya tanya profesi YouTuber menjanjikan, jawabannya?
Ya, kasih support lah ke Yonatan lah.
Prospek dari si ku 16 itu.

Pada tahap penjemuran yang pertama ini tidak sampai kering atau hanya setengah kering ya.
Ternyata para pekerja di rumah produksi ketan penco ini pandai membuat pantun.
Sebenarnya Louvre itu di atas lu berarti.
Terima kasih sekali lagi Bang Reza Indragiri, pakar psikologi forensik.
Pihak panitia memerlukan waktu sekitar satu bulan.
Tapi kalau sudah dibangun sejak sekarang.
Begitu kita hasilkan garam, dijustifikasi garamnya jelek.
Terus biasa, Bo, kan Lu tahu kan gue orangnya nggak enakan gitu kan. Gokil banget emang.
Ngechat tuh bener-bener buat minta kerjaan doang antara Temi.
Suatu waktu begitu disuntikan.
Sehingga ada bentuk kekecewaan yang luar biasa dari publik, Prof.
Pemerintah mempunyai regulasi yang sangat jelas bahwa.
Kehidupan sehari-harinya pun terbantu. Dalam
Terus mungkin yang udah graduate.
Betul. Zaman dulu banget dokter Andi.
Lalu ada Radit dari PPOP.
Tak jarang, para peserta terlihat kesulitan menaklukkan jalur berbatu dan licin sehingga terjatuh.
Dari awal-awal udah, wih ini target juara tiba-tiba ngedrop di awal musim.
Nah, sekarang tak perlu kaget lagi ya bila melihat teh hijau dijadikan kuah.
Duriannya ini kalau sekarang ya, karena durian lagi payah ini paling dapat 300.
Mengelilingi sirkuit Pertamina Mandalika sepanjang 4,3 km.
Semua pasien positif cacar monyet di Indonesia adalah laki-laki usia produktif.
Ketika pemerintah mau mencoba menaikkan itu harus hati-hati gitu.
Kelebihan daya listrik ini kemudian dijual ke perusahaan listrik negara sejak 2017.
Gimana lu Lakers dapet Schroeder sama Harrell ya kan? Show, like show.
Kemudian keranjang-keranjang yang telah terisi dimasukkan ke dalam pengukus selama 14 sampai 15 jam.
Siapa yang bertanggung jawab terhadap konten itu?
Semua ikut latihan tuh 5 bulan sebenarnya sudah ikut.
Dengan biaya terjangkau atau bahkan gratis bagi penyintas diabetes.
Di mana dia itu setiap bulan.
Seperti itulah warga Sumba menjalani kehidupan mereka.
Saat ini cara kerja Sirekap menggunakan metode gabungan Optical Character Recognition dan Optical Mark Recognition.
Gue pengen lihat John Wall lebih shining aja gitu, nggak di Wizard terus kan.
Nah, saya ikut. Nah, terus kayaknya dilihat.
Sambil mempersembahkan sesaji yang disebut susuguh, mereka memanjatkan doa agar diberi kekuatan saat melakukan atraksi. Di awal kemunculannya, debus.
Buat saya pribadi, saya juga kayak nemu.
Sehingga tidak ada pakem aturan seperti di dunia nyata.
Dalam security hole. Sementara
Mereka mengatakan pemerintah Inggris itu sangat kekeh sekali.
Pacarannya dulu deh, sejak kapan?
Curamnya, dan mereka berdua setiap saat memantau tempat ini untuk memastikan air itu mengalir.
Berada di tempat ini.
Karena memang ini bagian daripada inovasi.
Pengertian secara profesional maupun secara akademik.
Artinya ya kalau memang ini pelanggaran.
Karva itu adalah karya difabel, karya dari disabilitas, karya untuk disabilitas.
Sono maksud gue. Iya ya, kalau dilihat emang semuanya bisa nembak.
Kemudian Bu, potensi bencana hidrometeorologi apa saja yang kemungkinan akan terjadi dan antisipasi apa yang harus dilakukan baik oleh pemerintah dan juga masyarakat?
Teman-teman semua udah dengerin ocehan kita hari ini ya.
Jadi dari Bandung udah kayak dewa, set pindah ke Jakarta.
Ini waktunya tinggal Jumat, Sabtu, Minggu.
Ampas kelapa yang sudah digoreng sangrai hingga kering.
Dan yang ketiga, upaya penanganan dan pemulihan atas terungkapnya data pribadi oleh pengendali.
Le, sebenarnya kalau misalnya lu disuruh main 5-5 sama main 3-3, lebih pengen main mana sih, Le?
Okiwira juga, Okiwira, Lufre atau apa tuh?
Terhadap makanan yang cukup aman dan bergizi.
Sajian murah yang menggoyang lidah di area rusun terbengkalai ini.
Nah selanjutnya Bu, mengingat ini adalah juga kita penting untuk melakukan pemantauan juga.
Bahwa putusannya itu tidak terbukti, tetapi komitmen politik Jokowi ini baik bisa di mudahan siapa.
Tapi berjalan terus pelanggaran HAM di Papua ini.
Beda, beda. Nyamanan mentah.
Padahal kalau di luar itu posisi dia tuh harusnya bisa masuk ke guard ataupun forward palingnya.
Kalau teknik mungkin saya bisa bilang memakai teknik infrared ya.
Bisa konsisten juga kan latihan.
Apa? Orang ada terus tuh instastory-nya.
Tipe-tipe yang passing aja. Kalau misalnya gue lihat sih kemarin gitu sih.
Kondisi saat ini adalah waktu yang tepat untuk membeli properti, baik untuk investasi atau rumah tinggal.
Dalam kaitan hari ini misalnya, ketika ada proses penanganan perkara tindak pidana korupsi yang ada di KPK, disinyalir juga ada indikasi keterlibatan pimpinan KPK, Presiden harus bergerak.
Ya, ya, ya, kalau itu sih ya.
Kalau visi misi pertahanannya 02 ini kan cukup komprehensif dan luas, mas.
94-nya nih Mas Hari ini jadi salah satu pahlawan Indonesia untuk memenangkan Piala Thomas 94 ya.
Nah, dari situ dia dari mulai main dia udah mulai buka buka kecil kecil.
Jadi di sisi-sisi sekitar sumur resapan itu disiapkan tali air, jadi ada kotak di situ ya. Jadi itu tidak masalah.

Ini kamu tinggi kamu berapa? Nggak usah pakai.
Maksudnya udah ibaratnya bisa gue bilang kayak udah ada kelinci percobaan.
Pak Prabowo selalu bersama ulama.
Semakin amblas seperti itu, Bu Puji?
Kemudian setiap kementerian-kementerian terkait.
Rivaldo tuh sering bilang, gue tuh adaptasinya di 55 cukup berat karena dia kan basicnya.
Apa ya? Mungkin karena kita perbedaannya yang membuat kita progres tuh kita compete sama yang lebih bagus gitu.
Chan, asal lu tahu ya, gua Jen tuh latihan sama tanding.
Dan begitu juga pemilih Pak Prabowo.
Kalau nggak salah di atas satu gue.
Tapi setelah saya terjun dan saya merasakan, ternyata betul.
Fotografer hanya perlu mengatur diafragma pada lensa kamera dengan tepat agar objek terlihat lebih hidup.
Dan bukti yang bisa dicari jejaknya itu ada.
Itu sifatnya semakin tidak mengikat.
Gerakan silat, apa namanya, gerakan benar-benar gerakan silat diiringi dengan musik.
Cuman ya mungkin IBL ada pertimbangan lain kali dari sisi biaya kan.
Ya kayaknya dia mau mengandalkan outside shootingnya.
Ini kita buka topik dulu aja.
Dugaan pelanggaran kode etik sudah menyusun putusannya.
Ternyata kemudian malah teramburadul, nggak mau pasti.
Jadi kamu lebih suka homeschooling? Kenapa?
Dekat dengan pasar yang kerap dipadati warga.
Atau diperhitungkan untuk bisa kemudian mengambil atau mengantisipasi hal-hal yang mungkin saja terjadi.
Ini maksudnya nggak berhenti-berhenti nih.
Ngajar di sekolah SPH internasional juga.
Nah, ini sebuah keuntungan kalau menurut gue untuk anak-anak WB ya.
Tidak bisa menghasilkan kesepakatan yang ujung-ujungnya pemerintahan di Israel.
Kalau emang pengen beneran ada penonton gitu.
Lu tuh harus bener-bener
Kemudian ada gejala prodromalnya, yaitu infeksi saluran.
Jadi belum pernah ngelatih yang istilahnya timnya udah ada gitu.
Karena dia lagi fokus buat PON kan, meskipun PON-nya belum pasti gimana.
Kalau misalnya Hamas itu kan sepihak Hamas, bagaimana dengan Israelnya?
Komnas HAM sudah disebut sebagai pelanggaran HAM.

Anak SMA mau buktiin ke anak IBL gitu kan.
Emang lu kering anjing dulu. Nggak
Ya bukan hal yang buruk ya untuk Borneo ya.
Kita ingat tadi Mbak Meggy juga di awal menyampaikan bahwa ingat sepatu bata itu ketika ingat masih sekolah ya.
Ada nggak sih Pak Peter sosok mungkin pengusaha?
Oh enggak ke Pak Gatot, karena yang mimpin rapat saya waktu itu.
Ada momen menarik ini yang ditunjukkan oleh
Kepada subjek data pribadi dan juga lembaga PDP.
Ini kalau di total 15 lebih, Bu ya.
Program SASI ini menjadi secercah harapan.
Dan biasanya ini juga mendorong indeks bergerak naik ke atas.
Yang tim-tim papan bawahnya tuh bener-bener
Ketika gue ngelakuin konsisten, pasti ada jalannya gitu ya.
Terus dia merasa, wih gue udah enakan nih, gue bisa main bola lagi berkat diurut gitu.
Mereka kasih instruksi, mereka kasih masukan.
Skills, monies for women escaping violence.
Selain secara online, pemesanan kamar secara walk-in saat cuti bersama mencapai
Daniel adalah salah satu konsumen yang telah memberikan bukti atas penyelidikan terhadap pencukilan harga atau peningkatan harga.
Tapi rencana sih, tapi rencana nanti ada waktu untuk.
Sehingga capres lawan itu kelihatan tidak menguasai materi sambil saat bersamaan menunjuk dirinya adalah capres yang paling siap.
Membuka dan mengulurkan tangan untuk mereka.
Nanti kita berkabar ya kalau udah deal atau gimana, nanti kita bisa bantu deh. Amin. Kabarin ke teman-teman semua. Siap.
Kita hanya dilihat doang sih kayak individual skill.
Termasuk partai-partai secara umum kan kurang lebih sama ya dengan.
Untuk teman-teman dan official ya.
Yang udah main zaman SMP gitu.
Jadi emang kalau penghasilan ya menurut gue emang wajar lebih gede gitu.
Termasuk sejumlah kampung sekitar seperti Kampung Cikepel, Kampung Ciletak, serta Kampung Cibugel, Desa Sumberjaya, Kecamatan Tegal Belet.
Mulai dari pemerasan dalam jabatan, gratifikasi, dan pencucian uang.
Ini untuk di akhirnya nanti kita.
Inflasi Februari 2024 mencapai 8,47% secara tahunan.
Di mana ini adalah Bundaran Triputri yang menjadi salah satu akses masuk menuju ke sirkuit Mandalika.
Mahal. Tahun lalu gue pensiun, tiba-tiba tahun ini bisa datang ke Abbas.
Itu tadi di antaranya tidak ada penghinaan pemerintah yang sah.
Tapi Spring Summer 23 kali ini jauh dari syarat bahwa summer tuh harus cerah, harus happy.
Porsi Ghost Spicy Steak di kedai steak Jalan Riau, Kota Bandung ini dibanderol Rp69.000.
Ini supaya apa ini Bapak? Ini diambil baru diperas nanti.
Jadinya mau lihatnya ternyata dapat.
Nah, sudah tahu kan pemirsa, tidak hanya mendatangkan rupiah, pandai besi juga menjadi bagian dari sejarah. Bagaimana? Tertarik mencoba? Ingat,
Aryo tinggal bersama istri dan anak di rumah dengan luas lahan 240.
Buat meraih suara di Jawa Barat.
Bosan berakhir pekan di Jakarta dengan yang itu-itu aja?
Kayak bukan kepentingan, tapi.
Tapi kalau teman-teman dari IBL sendiri di Satya Wacana sama teman-teman dari tim lain.
Jadi supaya tidak terjadi cedera atau.
Cocok banget nih untuk nongkrong dengan teman atau bersantai sama keluarga.
Evolusi manusia.
Semuanya lengkap tercampur dalam nasi rames.
Sama dia. Ya udah gampang lah. Anaknya cakep banget, sumpah.
Jadi kalau taman dekat ini juga.
Dan walaupun pada Selasa 3 Januari kemarin memang hal ini sudah diberitahukan oleh PLT Wali Kota Jakarta Pusat.
Dalam sekali produksi, tempat ini membutuhkan 6 tong untuk memasak kerang.
Supaya kita tahu latihan yang seperti apa.
Nah, mengalih ke topik yang lain, yaitu mengenai baterai air.
Jadi menurut saya ide yang awal itu mungkin hari ini gitu.
Dan kalau biasanya kalau kaki sapi itu tidak mengandung lemak.
Pas di IBL disuruh ditunda.
Keputusan kenaikan harga BBM berada di tangan Jokowi.
Dari situlah kemudian biaya cukai dan kepabeanan dan kesabana.
Nah itu kalau kita udah tahu edukasi dan bagaimana cara mengantisipasi kebakaran kecil sehingga nggak meluas. Pada antisipasinya.
Termasuk saya sebagai seorang relawan.
Pemerintah Kota Jakarta Pusat akan melakukan penertiban bagi keberadaan delman di kawasan Monas dan sekitarnya di Jakarta Pusat.
Kadang-kadang zamannya, apalagi zamannya sosmed ya dok ya.
Dalam penerapannya sedikitnya ada 3 poin besar yang akan dilakukan pemerintah untuk menyeimbangkan hidup sehat dan hidup bermanfaat secara ekonomi.
Sekali dari keluarganya juga pun sangat baik gitu, suka memberi.
Untuk pulang ke Palestina yang waktu itu dipegang oleh isinya orang-orang Arab di Palestina.
Menjadi toladan bagi masyarakat luas. Ya.
Bapaknya ngasih lah lapangannya gitu loh.
Yang lebih berkeadilan melalui politik luar negeri bebas aktif.
Oyek yang berbahan singkong merupakan makanan yang rendah kalori dan bagus untuk penderita gula.
Mal dengan suasana Ramadan yang meriah serta spot foto yang menarik saat kumpul keluarga.
Terus kalau misalnya janji hasilnya bagus, ya kenapa ada salah.
Pada dua putaran dan kita tidak tahu siapa yang akan maju.
Dalam rangka peningkatan pendapatan masyarakat setempat.
Iya, soalnya aku cuma kemungkinan.
Perkenalkan, nama saya Dr. Andi Kurniawan.
Beberapa bulan lalu kita sering melakukan diskusi ya.
Udah ini. Nah, And then steam like pudding.
Kali ya. Tapi Valentino Sumamuto tuh umurnya berapa sih? Gue lupa. 90, 2000 ya? 2000 apa? 2000 kalau nggak salah. Iya, 2000.
Kesiapsiagaan menghadapi musim penghujan.
He's a very loving father in a way. Banyak orang lihat dia sangat keras gitu, tapi dia sebenarnya penyayang.
Seorang Smash 100 watt lagi cari.
Mungkin banyak adik-adik di sini yang juga harus.
Di Pasar Puri Baru, Pati, Jawa Tengah yang kini menyentuh Rp75.000 per kilogram.
Alright, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Pendengar Abbas Talk di mana pun kalian berada.
Demennya ada basket, nembak. Lebih cari orang. Apa?
Bahkan menggunakannya untuk menghadiri serangkaian acara berbuka puasa bersama teman alias bukber bisa saja.
Yang sudah menetapkan Ganjar Pranowo sebagai capres.
Yuda sama Agassi jadi pelapis tuh.
Baik, saya mau tanya ke Mas Hasan ini.
Event itu latihan tuh bener-bener gede banget.
Berikut saya ajak Anda untuk melihat titik penyekatan paling padat di Jakarta.
Adalah waduk kedua terbesar di Indonesia setelah Waduk Jatiluhur.
Bukan kayak Govin, bukan kayak Sandi yang kayak.
Amin gitu. Kalau memang itu benar ya.
Target kita 9350 sampai 95.
Dan baju adat khas Yogyakarta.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
Tapi mungkin nggak tahu jatuh bangunnya kan Mas ya.
Dan apa saja yang menjadi agenda kampanye Capres-Cawapres hari ini langsung saja.
Pak Prabowo yang Januari 2022.
Selain itu, saya kira penting juga orang tua tetap diberi pemahaman dan edukasi tentang adanya perubahan situasi pada saat new normal ini di sekolah.
Dari Seman 9 dia sempet main di stadium kalau nggak salah.
Cuman gitu-gitu terus redup.
Nggak berdua aja. Nggak berdua, iya benar.
Emang lagi suka nge-game juga ya.
Inquiry that has not got the powers to compel the states and territories to participate has to be called out for exactly what it is. It's a protection racket for the states and territories and potentially a witch hunt.
Belum divaksin. Nah, sekarang
Kayaknya yang jago basket.
Tentu saja ini tidak akan mudah diterima oleh para pengguna.
Rumor dari beberapa komen yang gue baca.
Bumerang sih buat klub klub ya.
Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.
Cemaran etilen glikol dan dietilen glikol yang melampaui ambang batas aman.
Jadi sejak awal gempa terjadi kemarin.
Bulatan bakso diguyur dengan bumbu campuran seperti kecap, saus, cabai, gula, dan sebagainya.
Ini biasanya membutuhkan waktu berapa lama, Pak?
Ya, 2020 kami iseng-iseng untuk tanaman pagar di rumah.
Saya selalu katakan, lebih baik kamu menderita daripada kamu menikmati uang adalah hasil korupsi.
Keluarnya ini cuma bulan Ramadan saja.
Kan lapangannya sedikit. Yang diprioritaskan kan pemain-pemain utama.
Di mana terjadi debit air sangat tinggi.
Di bawahnya masih ada DeAndre Jordan sama Jarrett Allen.
Kita gali, sudah ada anak burung maleonya.
Nah, pas kebenaran ini gue belum tahu ada Temi di Arrows.
Coaching staff dan Pak Manager.
Kementerian Keuangan mencatat penerimaan pajak sepanjang tahun ini hingga Oktober 2022 mencapai Rp1.448 triliun.
Tentunya mengikuti arahan-arahan yang disampaikan oleh.
Meski pemakaiannya sedikit, kemenyan memegang peranan penting dalam membangun rasa dan aroma betutu.
Terus Popnas ya kalau nggak salah datang ya?
Itu juga ditawar Hang Tuah, pilih aduh Jakarta kotanya besar, saya nggak suka kota besar.
Tidak menggelar acara apa pun sampai Piala Dunia U20 selesai terselenggara.
Kalau lihat kontribusinya Irving.
Di sisi lain, keberadaan keramba jaring apung di Bendungan Jati Gede.
Nah, ini mulai agak mudah karena udah saya injak-injak tadi.
Ataukah terkait dengan MIS.
Maksudnya kayak entah dari si Firdannya, entah dari manajemen sepak bolanya gitu.
Menunjukkan kekayaan biota laut Teluk Tomini.
Ini buat pendengar Abastalk semua.
Jadi selain kita juga menjaga kesehatan diri.
Yang itu akan nanti air baku memberikan suplai air ke Kertajati, Aerocity, dan Cirebon Raya.
Nah, tapi dia dalam Instagram pribadinya aja udah mau.
Kasus yang kayak gitu. Kayak Juan Laurent tuh kalau nggak salah sih.
Sudah barang tentu isi tuntutan tidak boleh menyimpang dari hasil otopsi.
Ada yang sifatnya juga nukleoplasid yang di intinya di dalam, kemudian ada yang sifatnya membran.
Jadi malah konsep homeschooling ini juga bisa membantu anak-anak kita menyiapkan diri mereka menghadapi tantangan.
AI adalah kemampuan mesin untuk belajar dan berpikir seperti manusia, mencakup machine learning, deep learning, dan natural language processing.
Memang bagi saya pribadi ada dua pertanyaan yang mengemuka.
Iya, dia bahasa Inggris. Aku juga biasanya sih aku kan yang aku selalu ngasih ke mama kan.
Kan Jen sama Temi ini membangun bisnis 3 Point Jersey ini.
Ya, ibaratnya kita sebagai keluarga, kan kalau uang kita pas-pasan maka yang paling diprioritaskan adalah kebutuhan dasar.
Berarti kalau misalnya lagi tidak bertani.
Hadapi seperti apa ya nantinya jika data
Sudah 4 tahun terakhir ia bekerja di Carva.
Dan itu sebab Omicron memang cepat sekali dari varian yang tadinya tidak disangka akan menjadi variant of concern.
Udah ini mah sanitizer-nya aja nge-mix sendiri.
Pihak yang lain ini ada dua kemungkinan ya.
Yang kita sebut dengan vaksinasi lengkap itu.
Kalau memang ada usaha kesehatan sekolah tadi itu.
Penjual parsel COVID-19 lainnya, Anissa Ritonga, membuka bisnis parsel COVID-19 sejak awal tahun 2020.
Berhasil dalam rangka menyelesaikan krisis COVID.
Kalau Rivaldo kan bisa main 3 sama 4 lah.
Playground ya. Dadah, ikutin terus ya kita ya. Yuk, yuk, yuk. Ini dia arena bermain bernuansa serba pink, warna khas Barbie.
So what we're actually seeing this year is a significant
Dalam proses ganti rugi tanah dan bangunan juga tegakan yang ada di atas tanah tersebut.
Dulu gue awalnya udah ngontak dia.
dalam kata tanda kutip ya kayak ibl sekarang satu satu yang kecil gitu kan ya kan
Sambal ulek ini benar-benar original yang ya dari leluhur ya, menggunakan ulekan ini.
Gue sih Brooklyn Nets sih, gue pengen lihat dia. Iya, Tapi
Dibanding kalau misalnya Pak Prabowo memilih pasangan seperti Hovifa.
Untuk memastikan kesehatan serta kelayakannya untuk dijadikan hewan kurban.
Bagaimana mereka punya penghasilan setelah pensiun?
Jika ada pasien mengatakan dirinya tidak punya.
Karena memang ada kedekatan nih ya kan antara Mas Kaesang dengan Pak Pratik, Pak Bas.
Enggak ya kalau kita apa ya istilahnya malah lebih enak ya.
Jadi sebelum ada Tangerang Hawks kan gue udah binaan tuh setahun sama WB.
Kalau yang di wajan sebelah saya ini sudah bisa diangkat.
Nah, buku ini adalah mereka tertarik ya untuk dengan program Mantau Keka.
Sistem ini kayak dapet bola pengen attack.
Ada Julian, ada Dame sama Kevin Moses.
Duduk bersama, konferensi pers rame-rame aja supaya clear gitu.
Dalam peracikan satu nama, dibutuhkan waktu sekitar 5 hari.
Ini emang udah ada bisik-bisik dan pesan-pesan sih. Iya, berarti udah ada.
Karena kondisi midnight sun ini terang 24 jam juga terhitung ekstrim untuk tubuh manusia.
Itulah yang menjadi ciri khas tarian ini, Jaipong.
Masyarakat adat juga wajib mengikuti peraturan adat.
Pada hari ini di CNN Living, produser lapangan kami, Karmel Mursalim,
Vaksin COVID-19 buatan Oxford AstraZeneca ini diklaim 79% efektif melawan virus corona pada lansia.
Ada 9 orang, ada 7 orang dari mereka itu yang hadir di sidang.
Dan growth-nya Sean itu dari dulu.
Capres nomor urut 1 Anies Rashid Baswedan di Bandung.
Pas udah ikut berapa kali pertandingan nih,
Kue keranjang hoki terbuat dari tiga bahan, yakni tepung ketan, gula pasir, dan air.
Akan terjadi pada tanggal 21 April 2023 atau pada hari Jumat.
Tadi udah sempat dibilang juga cowok kan kita.
Ya, bahwa kemudian ada media sosial dengan segala konten kreator yang mungkin keluar dari jalurnya.
Tapi secara chemistry mungkin karena pembicaraannya sudah berkali-kali.
Pendengar, rencana undang-undang misinformasi yang diajukan pemerintah yang telah dibatalkan tahun lalu.
Terus si siapa lagi tuh, si Azriel sama si Haifan, kan banyak private coach gitu kan ya.
Lihat tuh, saya potong segini gede nih pahanya. Udah.
Wilna Vosloo juga menyebut sejumlah hewan yang terjangkit tidak bergejala dan hal ini yang menimbulkan cepatnya penularan.
Langsung. Dia diem bikin quotes.
Nama lain Bang, nama selain Bang Dasco?
Mereka berdua itu bisa seleksi buat ke Prapon.
Tapi sebelumnya sudah pernah melawan Rashid Sidek tuh.
Tahu, misalnya nih kalau Adminduk.
Dari tubuh PBSI-nya sendiri gimana menurut Mas Ari?
Kadang-kadang malah ada yang pakai plastik sampah tuh.
Iya, banyak juga yang menjadi polisi. Polisi, tentara.
Tapi gue gak tau, gue kalau nggak salah ada rumor si David Singleton tuh dikontrak sama tim Kanada baru gitu.
Bro Hengki sama teman-teman Satya Wacana sekarang lagi sibuk apa nih di mes nih?
Terus di IM juga gue diberkati juga.
Kepala Eksekutif Brianna Casey mengatakan.
Saya penasaran pengen lihat ketan pencok itu bahannya dari apa?
Saat ini saya sedang berada dengan Mahfud MD.
Ya maksudnya bukan masalah poin.
Tadi pagi sudah hujan sejumlah wilayah di Jabodetabek. Pak Isnawa, melihat curah hujan yang cukup tinggi ini,
Teman-teman media, hari ini kami kedatangan Pak Menteri BUMN adalah dalam rangka bersih-bersih BUMN.
Karena yang paling utama sebetulnya adalah kewajiban.
Yang akan dilalui kereta pengangkut kedua pengantin.
Contohnya, misalnya kita kan biasa pakai wax.
Akan menjadi tertib, lancar, dan juga nyaman untuk seluruh pengguna jasa.
Apakah akan mungkin terjadi pertemuan tersebut, Rano.
Untuk dengar ulang untuk podcast, Anda dapat kunjungi situs kami di www.sbs.com.au/Indonesian. Dan jika Anda ingin memberikan saran masukan.
Ya ada impian lah buat basket Indonesia sendiri.
Atau memang program dari dianya mungkin.
Namun dari seluruh jenis sajian yang dijual,
Gagal dan gak hits. Apa tolak ukur gak hits dan gagal tuh apa ya?
Akun urusan pemerintahan global untuk X yang sebelumnya dikenal sebagai Twitter.
Waktu ke Coach Gibi itu malah saya dari ini kan.
Tapi itu 94 kan tunggal putra rapet-rapet kan. Ya.
Ini juga edukasi yang lemah oleh apa?
Siapa aja yang perlu.
Jadi dia bisa terus penyeimbang lah.
Dan memiliki kadar gula darah hingga 500 mg per desiliter.
Salah duanya bagi Ramazatur yang kemarin dipanggil ya?
Dia punya takaran.
Apalagi kalau Anda membuat pesanan dalam jumlah banyak.
Mungkin hari ini tuh sudah sulit itu loh.
Kalau tinggal sisa 5 detik.
Karena kalau kita lihat melihat temanya ini sepertinya jagoannya pertahanan adalah jagoannya dari Prabowo.
Apa strategi untuk masyarakat yang ingin mengambil KPR untuk membeli rumah impiannya di masa gejolak ekonomi dan juga suku bunga yang kemungkinan akan terus mengikuti kebijakan agresif?
Itu tuh beasiswanya kalau di Bangka tuh emang ngasih beasiswa basket atau gimana sih, Boy?
Artinya kalau kondisi di Indonesia, cuaca atau suhu normalnya itu berapa, Pak?
Off. Tapi semua tim udah datang semua tuh.
Itu gimana Mas kondisinya pada saat itu Mas di nomor tunggal putra?
Berikut ini rangkuman yang disusun oleh Alan Lee.
Eka, sekarang karya Eka udah diapresiasi banyak sekali orang.
Sama, IQ basketball sama, ya orang pasti.
Dan terutama diabdikan kepada kelompok-kelompok rentan yang paling lemah.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.
Selain menjadi bagian penting dalam ekosistem kendaraan listrik,
Suspek coronanya dan itu juga banyak.
Saya sama teman-teman di kepala daerah.
Ya air, tapi ada waktunya.
Atau justru datang dari pihak eksternal.
Pak Peter, ini ketika Pak Peter bersuara itu kan sepertinya tidak ada beban begitu ya Pak Peter.
Dia bertekad akan terus berupaya menjemput para siswa yang harus menyeberang sungai agar bisa datang ke sekolah.
Di Merauke khususnya, di Papua.
Tidak ada orang yang mau investigasi.
Kalau dia lari pace 6 mungkin ketiduran kali itu.
Ya ibarat lu kehilangan setengah nyawa lu ya.
Jadi desa-desa yang punya mata air itu kebanyakan ada di wilayah Pacet Rawas.
Amin. Pak Hermawan, ini bicara soal varian baru COVID-19 B116.
Baik ke ruang dalam maupun ke ruang publik keluar.
Tapi kalau akhir pekan harus sabar ya untuk menunggu antrian.
Play dia oke sih, maksudnya tinggi apa.
Walaupun di Setapak dia waktu itu menit bermainnya juga nggak terlalu banyak ya sebenarnya.
Ya udah, sisanya tinggal urusan Tuhan itu mah gitu. Kita nggak boleh ke sana gitu. Kita cuma kasih ke apa?
Itu masih menjadi tantangan dan buat saya.
Saya mungkin mau tanya sama Ibu Sri.
Prioritas yang pertama sebenarnya adalah untuk membayarkan pinjaman-pinjaman yang sifatnya sangat konsumtif.
Mahal untuk diobati dan rata-rata biaya yang harus.
Nilai-nilainya harus dikumpulin semuanya.
Bahkan Yordania waktu itu membantu membentuk pemerintahan administratif di tepi barat.
Kelas 1, kelas 2 tuh bener-bener cuman juara 2 doang kerjaannya.
Yang kemudian membuka ruang bagi yang namanya PK alias peninjauan kembali.
Sejak dikenakan pajak pada Juli 2018.
Ada satu yang gue unik, gue jawabin good question.
Tapi berbeda dengan nasi rames di warteg sederhana, sekarang ada beberapa restoran yang menyediakan nasi rames dengan konsep lebih kekinian.
Bagi Anda yang suka tantangan.
Dok, sejauh ini dari data yang diterima begitu ya, dari 152 kasus terbaru yang terjadi sejak Januari sampai dengan 13 atau 14 Oktober
Dua suara gitu sih kalau menurut gue.
Ada yang 52 seperti Populi.
Ayo kita ke Warteg 21 Makjen yang legendaris karena sudah buka sejak tahun 1977 lalu.
Semakin membuka peluang kreasi desainer muda dalam berinovasi.
Gitu. Beda-beda dikit lah, capeknya sama tapi beda dikit gitu hasilnya.
Nanti semakin mungkin 5 tahun yang akan datang lebih parah lagi dari sekarang ini.
Ada kayak kontrak gitu nggak sebenarnya?
Hasilnya itu yang dipampang tuh di sebelahnya Mas Ibun.
Selamat malam Bapak Ibu sekalian yang hari ini hadir di studio.
Lebih ke sangat mengagetkan kayaknya. Iya sih.
Supaya para pelakunya itu diseret.
Salah satunya adalah misalkan dia lagi nggak nyaman kan, takutnya nih.
Program vaksinasi drive-thru ini disambut antusias oleh warga.
Sebab sebenarnya yang saat ini sudah dilarang diekspor itu adalah biji nikel.
Bagaimana menjelaskan profesi ini ke orang orang yang ada di kampung Anda?
Sejujurnya saya tidak tahu peran yang bersangkutan sebagai apa dalam kasus ini.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
Kekecewaan sesuatu yang harus kita perhatikan bersama.
Individu dia sebagai Joko Widodo sendiri sebagai individu.
Ini lebih berkaitan kepada dari meningkatnya.
Sebuah rancangan laporan kini membahas tentang penitipan anak universal untuk anak-anak hingga usia 5 tahun.
Sebagai calon presiden. Dan alhamdulillah.
Kelihatannya Pak Jokowi sedikit, mohon maaf ya.
Jadi sebenarnya biaya studi tour ya ini sangat memberatkan orang tua.
Dan ini prosesnya tidak berakhir sampai di sini, tapi ada proses pengeringan yang akan dilakukan.
Apakah mereka bakal berbenah atau masih sama aja?
Jadi hitung-hitungan matematika, hitung-hitungan bisnisnya masuk.
Setelah itu, masukkan kaldu seafood yang sudah dimasak sebelumnya ya.
Ini harus dilihat dari kacamata budaya ya, bukan agama.
Dan tidak hanya diminum, tetapi di dalam hidangan masakan seperti itu ya.
Waktu itu saya masih ingat lawan Ardi.
Identitas itu yang seminimal mungkin atau.
Dan akhirnya mungkin kalau nggak salah, gue lupa ya, itu kalau nggak salah dia dengan NBA Academy atau dengan NBA Global.

Cuman olahraga yang tepat buat mereka yang punya masalah kesehatan itu seperti apa.
Dan untuk mengetahui situasi terkini, kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinanda.
Jadi kalau survei prapemilu.
Kena mas kameramen. Maaf bro.
Lu mau kuliah doang kah?
Kalau ikut draft tuh dia ikutannya sistemnya yang.
Sandingan terdiri dari pisang, kelapa, beras, dan lainnya.
Halo pemirsa, apa kabar? Mudah-mudahan Anda dalam kondisi baik.
Tapi kenyataannya belum ada orang di Israel yang bisa mempertemukan kedua belah pihak ini.
Nah, ini keuntungan dan kerugiannya, Bapak.
Di Duri Selatan, Tambora, Jakarta Barat.
Dan tentu saja ini juga sebagai anggota PDIP tentu kita bisa melihat.
Maksudnya yang pemain-pemain core nya mereka lah gitu.
Mulai karir basket Ko Yohanes sendiri.
Berbeda, kali ini kita kemas secara tradisional ya.
Kalau mau nanti. Nah, itu loh. Ada isu itu. Ini muter-muter.
Kalau yang di tempat kita kali ini nih.
Mulai tanggal 26 sampai tanggal
Tentang seluk beluk dunia usaha kafe.
Ya menurut gue seperti yang tadi lu sebutin ya.
Terlebih, Gede hanya mengantongi ijazah sekolah dasar.
Sistem dia tuh emang cakep lah.
Nah, lalu kalau kita bicara mengenai emas ini sebagai apa sih?
Bahkan Anda bisa bermalam di pesisir pantai dengan tenda.
Sampai tahu tek dan ditanya apa kesamaan dari semua kuliner ini? Jawabannya tidak lain dan
Oke, yang pertama dari keputusan cuti bersama yang cukup panjang ya, Reinhard, sebetulnya ya.
Siapa itu dia sih yang menurut gue. Masih.
Jadi peristiwa Biak Berdarah itu terjadi karena
Ketika isu bansos menguat publik.
Dan jangan lupa, daripada berfokus dan mengerahkan stamina terlalu banyak untuk memperoleh pengakuan,
Dua fenomena yang berbeda, perubahan iklim cuaca ekstrim dengan gempa.
Nih kalau gue baca sempat di beberapa kanal berita lah ya.
Pertama, saya mau mencoba si bolang durian.
Biasanya seporsi lontong padang juga dilengkapi dengan.
Mungkin ini juga sebenarnya baru aware tentang adanya keberadaan Pura Mangkunegaran ini gara-gara kawinannya Kaesang kemarin ya.
Iya, benar benar. Wajar kalau diajarinnya gampang tuh.
Itu bisa dibebaskan secara.
Ya, sebetulnya tidak ada secara spesifik, Bu Sridin.
Misalnya menyangkut soal green energy, ketahanan pangan, posisi Indonesia di mata global, dan sebagainya.
Artinya kalau dulu dia ngegolin 10 ya sekarang dia balik harus bisa ngegolin 10.
Lonjakan pengunjung dengan memperkuat pihak keamanan mal.
Gitu. Atau dia menjahit tas atau menjahit label baju, misalnya kayak baju sablon itu kita jahit labelnya kami seperti itu.
Yang digelar di kawasan Bendungan Gondang, Kecamatan Kerjo, Kabupaten Karanganyar.
nah dua ribu dua puluh satu mulai meningkatnya dua ribu dua puluh dua
Tapi lu di UPH kan ada seleksinya tuh.
Pokoknya pastikan dulu si truknya ini adalah truk resmi dari perusahaan penyedia jalan tol.
Baik secara uji klinis atau yang sudah disuntikan kepada penerima vaksin.
Oke, ini pos pekan pertama, kedua, ketiga, dan empat.
Terutama juga pasti arahnya juga pasti ke presiden gitu.
Di antaranya dibakar di atas cobek.
Kemudian The Astronaut yang akan menjadi.
Sepulang dari berjualan, mereka berkumpul lagi di tempat yang sama hingga membuat mereka tak lagi keliling kampung.
Sekaligus Pak Basri kita rekrut menjadi MMP, Masyarakat Mitra Polhut.
Punya kelebihan yang gak dimiliki oleh Widi gitu.
Jadi banyak ruang sebenarnya ya untuk membicarakan ini.
Tapi nanti orang yang di luar nggak punya platform sebesar Rocky untuk ngasih saran ke Perbasi.
Universitas Indiana, Amerika Serikat pernah meneliti, memanjat tebing mampu mendorong produksi.
Untuk ngeluarin aturan restricted free agent ini kan pasti ada pertimbangannya mungkin.
Serta kehidupan yang aktif dan sehat.
Dianggap seperti para netizen plus 62 ini.
Ada satu kali poin dari cutting dia ya, Bo ya. Iya, itu.
Kita ini kan bikin negara sebagai penwujudan amanah publik.
Carva mendanai program kaki palsu dan perawatan luka tanpa tarif.
Terima kasih, Pak Presiden. Nanti langsung ke.
This uncertainty combines with
Tetap mengizinkan operasional delman di kawasan Monas.
Bisa ngasih inspirasi lah gitu ya buat.
Big Ten atau Big 12 ya? Big 12 kalau nggak salah deh.
Dengan mengabadikannya dalam bentuk dokumentasi si kecil.
Mantap sih, karena saya kan biasanya di Jawa Timur tuh suka mangut lele ya.
Nah, yang kalau terjadi mutasi, keseringannya yang harus kita waspadai menjadi variant of interest dan of concern itu rata-rata penyebaran dan banyaknya rantai yang berubah di spike, yang mahkota.
Di masing-masing telemedicine itu ada prosedur untuk bertemu dengan dokter untuk konsultasi dan juga dengan apoteker.
Kita tuh latihannya sama tim udah kompak banget.
Nah, ini kita bisa melihat bahwa karakteristik daripada penganggur muda ini adalah kebanyakan mereka berpendidikan lebih tinggi dibandingkan dengan usia yang lebih tua. Ya.
Hampir satu tahunan saya dibayangin.
Karena memang rumpun virus.
Hanya tinggal setahun sampai Oktober dua.
Sehingga pendapatan masyarakat ini tidak tergerus akibat inflasi pangan.
Dikira beneran loh, plastik sampah yang hitam tuh yang gede.
Nah di kuarter 1 kuarter 2 ya tadi Reja bener udah kasih singgungan juga, bukan bener sih.
Baru pas kuliah sadarnya gitu ya.
Di seluruh Kecamatan Bayan ini.
Air kemudian disatukan dalam ritual Manunggaling Tirto atau bercampurnya air.
Saya tiba di tempat ini, sekilas tidak ada hal yang istimewa di sini.
Itu artinya dari sisi penyedia transportasi juga bermasalah juga.
Kalau ini kan produknya sapi, jadi agak ada tantangan tersendiri. 5 hari jelang Hari Raya.
Kalau nggak salah ya, musim kemarin tuh dia bener-bener apa ya?
Kita tunggu nanti tanggal 20 Maret bagaimana hasilnya.
Masih Masih 1-2-2 lah ya kita ya. Iya.
Kalau di Indonesia mungkin aku kalau aku stuck di Indonesia mungkin aku nggak bisa kayak sekarang gitulah yang main pick and pop.
Yang nggak paham menduga saya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Ada sayur tauge sama apa tuh namanya?
Itu udah beda ya. Kalau kita untuk ngomongnya.
Jadi kita akan panaskan coklat ini.
Cuma ketinggalan 1 poin kan.
Untuk mengulasnya sore ini bergabung bersama kami Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno.
Jadi nanti waktu saat pengeringan atau pembukaan si waxing itu, drying ya.

Tapi kita lihat juga ada yang sedikit keluar dari tema.
Dan kalau gue ngeliat umur orang kayak si Nuban aja tuh baru 98 loh sebenarnya. Ya mungkin juga. Si David.
Tenaga kerja kemarin ya, klaim pengangguran gitu ya.
Nah, berdasarkan certificate of analysis inilah kemudian.
Sebuah perubahan besar peraturan lainnya yang terjadi tahun ini adalah.
Karena rebound tuh kata dia bakal menangin gamenya gitu.
Itu di Pantura, di mana gitu ya.
Tidak hitungan minggu, hitungan hari itu tidak rawat, infeksi.
Pantes dulu lu udah tahun ke. Iya, itu untung.
Mie titi memiliki isian berupa ayam, bakso, seafood, serta sayur.
Jadi Jumat malam kami memprediksi sudah ada peningkatan.
Ya, jadi udah ini bukan fenomena sih.
Itu jauh lebih mudah daripada kita misalkan menunggu deposito.
Dan ini tantangan kita semua dan saya berharap kepada pemerintah daerah untuk kita bareng-bareng untuk membudidayakan pisang Raja Nangka.
Which is berarti kan cuma 2 minggu ya.

Rebut senjata tentara polisi yang sama.
13 waktu Indonesia Barat, paparan tersebut meluas hingga ke seluruh provinsi Indonesia.
Ribka bergegas ke gereja untuk mengikuti ibadah pembukaan sasi.
Di mana kita menggabungkan kalau di sini antara sebuah ruangan yang ada hantunya seperti rumah hantu biasa.
Kendala baik itu bentuk fisiknya maupun non fisiknya, maka kami agak terhambat tentang wisata mangrove.
Kalau orang tua kita dua-duanya pendek, kita berharap anak kita tinggi ya itu.
Container farming. Pertanian. Pertanian, ya. Jadi memang waktu di Inggris kan saya sempat lihat juga.
Ke Tangerang pacaran ya kan?
Nah, sehingga kita merasa tidak perlu bertanggung jawab.
A Barbie gitu, dan seperti Barbie, dan banyak juga.
Dengan cara yang berkelanjutan, yaitu dengan sasi.
Termasuk bagaimana hubungan para jurnalis dengan politisi itu sendiri.
Secara keseluruhan antara biaya dengan benefit itu apa yang didapat.
Mas Hari kan mau ternyata nyalek juga nih.
Itu tidak boleh ada suara-suara yang mengganggu.
Jadi memang ke depan bagi yang memiliki suku bunga yang floating akan ada tren sampai tahun depan begitu.
Tapi di daerah lu dikena. Luar biasa.
Kita harapkan terus mengawal ini, kita harapkan memang program-program penguatan anti korupsi terus ditingkatkan oleh pemerintah.
Kejutan-kejutan lah di FIBA Asia Cup.
Berarti bahasan NBA kan udah beres nih.
Nih. Nggak setuju kan?
Apalagi zaman sekarang udah ada dropship ya, Tem ya.
Dan untuk membahasnya, sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
Hairudin mengaku dirinya tidak pernah merasakan.
Ini menjadi sebuah tantangan sih gitu.
Peraih medali emas Kun Bokator kategori seni di nomor barehand.
Paling ngasih makannya sebulan sekali ya Bang ya? Pada tambak tradisional, produktivitas semata-mata bergantung dari pakan.
Mempertahankan kebugaran tubuh gitu.
Dengar-dengar gue pengen ke sini, gue pengen ke sini.
Selama ini Pak Mahfud MD sebagai cawapres itu kan selalu mengkritisi penegakan hukum yang amburadul.
Beberapa daerah mulai melakukan uji coba tetap muka, termasuk juga di DKI Jakarta.
Untuk kenapa para pemain basket masih kena gitu walaupun tiap hari.
Saya baca loh berbagai media transmedia ini.
Dan menjadi SD Negeri 004 Pian Tengah sejak 2008 hingga kini.
Memperlihatkan bahwa saudara Nurul Ghufron frustasi.
UNESCO telah meresmikan bahasa Indonesia.
Ya, saya tidak yakin kalau listrik anu air itu dibuat listrik itu.
TPNPB Ndugama Deratma dan pasukannya.
Dibanderol Rp18.000 hingga Rp28.000.
Untuk tetap menjaga kondisi kendaraan dan juga fisik Anda tetap prima.
Nah, itu faktor pertama karena pengaruh kita di musim timur.
Lebih secara fisik daripada kita.
Panas terik serta kekeringan di wilayah Sumba membuat orang tak menyangka.
Apakah ada tempat ibadah masjid di sana?
Salam sehat. Terima kasih.
Tahunnya dua kali sembarang air Gomblang itu sudah mengalir. Itu.
Sejumlah data yang diduga warga negara Indonesia bocor dan diperjualbelikan di situs gelap.
Meracik kopi bukan perkara yang mudah.
Itu sangat mudah untuk dilihat perbedaannya.
Di sini juga ada satu bukit di mana.
Iya, kan kita ini satu lawan dua, saya bagian di depan doang, kadang di bagian belakang, bagian nyemes aja gitu aja.
Erick berharap kondisi rumput lapangan Stadion Utama Gelora Bung Karno dapat pulih tepat waktu.
Harus Pak nyali, karena seorang pemadam itu harus punya nyali Pak.
Main di luar deh.
Jadi bawaan lahirnya internet ini adalah suatu medium yang sudah aman.
Enggak, sebagai contoh aja gitu loh.
Juga muncul lagi kayak Rocky nih kemarin nih.
Setiap kita mengambil gambar di FAI sendiri itu.
Terlihat subur, jadi terlihat baik-baik saja ya.
Yang pertama tadi di Tanjung Hanta, kedua Tanjung Senu, dan sekarang kita ada di Tanjung Jomsip.
Kayaknya kita udah ngobrol hampir sejam nih, Dok, ya.
Tapi pada waktu saya berbicara dengan dia, saya tidak memberikan satu impresi yang baik, ya gagal lagi.
Dan juga bahasanya pun sama.
Guru sekolah anak-anak.
Kemarin tuh dengan masuknya Widhi itu menurut gue.
Menurut gue kalau mainin Widhi, Widhi itu bisa possession bola.
Tapi sebelum kita ngomongin Prawira lebih jauh ini.
Senior, gue nggak tahu juga tiba-tiba dikontak sama senior waktu itu.
Karena sudah ada jadwal seminar yang sudah dipersiapkan jauh-jauh hari.
Manis, ada kecut sedikit.
Tidak sebagaimana di negara-negara lain.
Presiden-presiden sebelumnya, misalnya kalau kita melihat Susilo Bambang Yudhoyono misalnya.
Kita takutkan itu adalah penuaan dini sebenarnya.
Terlaksana dengan menggusur lebih dari 11.000 keluarga di 28 desa.
Serta rasanya yang manis. Ya gurih lah, kayak susu. Kalau nanti putih ada
Padahal mau di sepi, apa, dilari, tapi badannya besar jadi udah ditaruh di lempar cakram.
Kalau gitu Lovia mau main perosotan lagi nggak?
Terima kasih untuk sementara Pak Hermawan Saputra.
Yang ini tahun depan jadi tuan rumah itu.
Terus kemudian ya faktor faktor yang lain.
Ibaratnya berarti Jawa main 30 ya 36 menit lah.
Buat yang mau tahu mukanya Reza Pahlavi bisa cek di Facebooknya ya.
Yang paling memungkinkan dalam hal ini untuk mengakhiri konflik Hamas dengan Israel.
Kalau dari SD nggak kelihatan, soalnya misalkan.
Berkarya, mengapa tidak tentunya ya.
Angga Putra, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Menurut Mas Imron, sesaat sebelum api membesar,
Australia menjadi negara dengan jumlah pasokan garam terbesar untuk Indonesia.
Mulai basket itu seriusnya itu mulai SMP akhir.
Terus yang kedua, setiap dokumen ekspor itu mengacu kepada Certificate of Analysis yang diterbitkan oleh pihak independen.
Tapi yang jelas kalau mereka menggunakan SPBU itu lahannya luas.
Saya masih bersama Pak Pandu, Pak Heru, dan juga Ibu Margaret.
Ritual ditutup dengan hiburan berbagai kesenian seperti bantengan putri, pencak silat, dan buron alas.
Tai Ferdinand selaku salah satu produsen liquid lokal menyatakan.
Liga tuh mau mulai, cuman kan karena kondisinya kayak gini.
Nah, setelah memutuskan berhenti itu.
penutupan lah buat gue terakhir basket di PON gitu kata gue.
Jadi ini adalah call center yang beroperasi 24 jam.
Berarti dia bener bener nyesel tuh soalnya MVP kan.
Di mana capres akan berlabuh, tentu apa yang dilakukan oleh Pak Erlangga.
Jadi habis di vasokonstriksi terus kemudian divasodilatasi dengan hangat supaya terjadi pelebaran pembuluh darah sehingga peredaran darahnya menjadi lebih lancar.
Dia tuh dari Bangka Belitung, adik kelasnya Abraham.
Ikan masapi merupakan jenis ikan sidat atau anguilla.
Jadi kan ini kalau alami mah itu api itu menyalanya sedang terus gitu.
Cuma kadang kan pemain kan mestinya sudah tahu strateginya.
Karena tak pelit dengan topping daging durian, sehari ia bisa menghabiskan 60 toples durian dengan berat masing-masing 5 kg.
Karena sampai hari ini bahwa bisa dikatakan pembelajaran jarak jauh berbasis daring kendalanya luar biasa.
Baru langsung supaya nggak ada beban lagi kan.
Dengan adanya sasi, karang.
Terlapor berusaha mendorong korban dan membanting korban ke kasur.
Kedua komponen tata bahasa isyarat ini memiliki perbedaan meskipun tidak terlampau besar.
Nah, secara nutrisi tadi dok, apakah ini karena dari kecil mereka punya budaya yang beda juga dengan kita?
Ya, salahnya itu masuk tim gede.
Mungkin kalau gue ya, kalau gue diratain aja sih kayak di tengah-tengah gitu. Iya.
Dalam sehari, pedagang bisa menjual hingga 500 gelas.
Terima kasih. Ini poin yang baik sekali dari CNN, memberi ruang kita bicara soal bukan hanya sejarah ya.
Ini aku boleh ini ya, boleh kayak.
Lantas bagaimana seharusnya akal sehat memandang kenaikan BBM ini?
Jadi biarin aja dikatain di sosmed pace keong, yang penting endurance bagus.
Bagian-bagian informasi terkait bencana tersebut.
Jemaah haji tak hanya melihat keindahan masjid.
Dalam pemilihan tempat dan pembangunan petirtaan,
Tanya sih, lu emang yakin pas lagi gue pengen nekunin basket tuh kapan sebenarnya deh? Yang kayak aja udah lah gue basket aja lah gitu.
Mengunggah pernyataan yang akan melawan mandat tersebut di pengadilan dan menyebutnya sebagai melanggar hukum dan berbahaya.
Tapi Areza lebih nyaman 55 atau 33 sih A sebenarnya?
Agar anggota yang bertugas jangan sampai jatuh sakit.
Gue pengen lihat itu sih, siapa yang bisa menghandle itu.
Habis itu kita ada kayak pre-practice juga sebelum latihan.
Nah, liat pelatih juga liat kan ke Susmelin.
Minyak sawit mentah atau CPO ini juga sudah naik 20,9%.
Tapi kan sejumlah pasal ini juga sebetulnya sudah ada di perundang undangan yang sekarang juga ya, Mas Elvan?
Yang sudah berada di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Jangan main ke sungai, jangan suka main mandi di sungai kalau nggak di ini.
Itu kok punya nama ada di 12 besar itu.
Ya Pak Faisal, apakah benar investasi yang besar itu juga berbanding lurus untuk mengatasi pengangguran di Indonesia?
Atau pada saat 2 minggu yang lalu terjadi peningkatan debit air dan hujan yang cukup deras.
Ini konten nih misalnya tidak mengenal usia, boleh berlari tidak mengenal usia.
Mengajak masyarakat menggendong beban subsidi yang memang harga keekonominya memang semakin hari semakin tinggi.
Nah, yang dapat statistik siapa?
Di SEA Games kemarin tuh.
Terancam menjadi korban kekerasan juga di sekolah.
Karena yang namanya agreement itu kan harus dari berbagai pihak disepakati.
Karena kita kan siswa tahu ya Chen ya biasanya ya.
Quick count dalam hal ini dia hanya sebagai instrumen untuk membandingkan.
Ykks yang baru berusia 6 bulan.
Akhirnya kita gak ketemu si ini lagi.
Berdasarkan Peraturan Presiden Nomor 1 Tahun 2015 tentang penanganan dampak sosial kemasyarakatan pembangunan Waduk Jati Gede.
Berarti total transfernya si Abraham ke Prawira 2,7 M gitu kan?
Jika tadi syarat syarat yang Anda sebutkan.
Masih pede pemilih dia 2000.
Konsentrasi tinggi nih makannya nih.
Dengan varian pertama yang
Profesor Brennan mengatakan hal ini sesuai dengan peringatan.
Kalau misalnya emang mau ditempa sih mungkin didame sih.
Sebenarnya pola komunikasi seperti apa antara Asosiasi Garam Rakyat Indonesia dengan pemerintah?
Atau kita akan kembali melanjutkan sistem pemilu terbuka.
Jadi stoknya udah banyak.
Warga Dukuh Kalipondok, Desa Karangtengah, Banyumas, Jawa Tengah.
Dalam segmen Sehari Menjadi Perajin Peuyeum Bandung.
Good luck buat FIBA Asia Cup.
Boleh, boleh, boleh. Ini kalau kita baca dari beberapa artikel awal karir Daniel Lea, lucu juga ya berarti ya.
Emang harus bisa ini banget sih, jaga perasaan banget.
Jadi kalau naik IBL.
Tetapi memang emas masih dianggap sebagai safe haven.
Rumah makan yang sudah eksis sejak 1991 ini menjual ribuan porsi nasi bebek setiap hari.
Sebenarnya di dalam ilmu cuaca.
Spesialis kedokteran olahraga ini pernah menjadi.
Oh iya, itu juga soalnya bungkuk juga.
Tetapi kita pastikan terkadang juga cepat surut.
Selain diberikan dosis kepada rakyat Indonesia.
Jadi mengambil alih wilayah yang waktu itu dipegang oleh Palestina.
Biasalah pemain-pemain muda yang kita undang-undang ya, Chen.
Artinya kan ini juga kembali lagi ke soal fasilitas.
In all of their food. So, in some instances, we know that people go without.
Ketiga hidangan teh ala Chef Shimada siap saya santap.
Pemerintah juga perlu mengharmonisasikan Undang-Undang PDP dengan seluruh peraturan dan kewenangan yang dimiliki kementerian lembaga terkait. Konflik metakomando itu alat buat menembak.
Dan ini masaknya ya menggunakan kayu. Salah satu alasannya adalah lebih menghemat untuk biaya.
Jadi saya melihat bahwa agreement yang terjadi antara Hamas saat ini juga dengan Israel itu tidak.
Sempat belajar di sekolah dasar umum, namun Arkan yang bercita-cita menjadi pebulu tangkis profesional ini mengaku lebih senang belajar secara homeschooling.
Itu api langsung. Iya.
Instagram kayaknya bertiga mulu gitu.
Tapi nggak mungkin sih, nggak mungkin Harden kena sekarang.
Anak-anak suku Kajang tetap diperbolehkan mengenyam pendidikan.
Saya bertemu dengan Deputi General Manager Perencanaan dan Evaluasi Operasi Airnav,
100%. 50.000 sampai 180.000, 50.000.
Jadi ketika misalnya dia worthy, dia bisa mengangkat dari Palu Thor itu.
Kalau emang ini semuanya bisa bersatu terus gitu.
Nah, gue ngeliat yang kayak gitu di Juan Loren.
Mereka yang ingin melanjutkan ke tingkat SMP dan SMA.
Harus punya atau terhubung.
Selain akan terjadi misalnya hujan ekstrim.
Kelas bahasa isyarat ini dibuka jika kuota siswa yang mengikuti dianggap memadai sekitar 5 hingga 10 orang.
Menurut lu generasi di PPOP gimana nih Der sekarang?
Acara ngunduh mantu diawali dengan prosesi di Loji Gandrung.
Gue melihat sebenarnya banyak banyakan.
Untuk agar para pemain jangan terlalu drop sekali.
Kita tahu bahwa kondisi sekolah kan sebagian sekolah di Jakarta itu masih lebih tertutup ya.
Agar mendapatkan tekstur kuah kental.
Samar-samar aja gitu. Tahu samar-samar?
Oh, 10.000. Terus sekarang udah berapa banyak tuh yang nonton yang konten itu tuh?
Saya pun dikejutkan dengan rasa kuah kari yang kental dan nikmat.
Gue jadi dokter spesialis kedokteran olahraga itu gue conflict of interest.
Pagi yang sibuk bagi Imade Aditya Stana dimulai saat ia harus mengunjungi satu demi satu rumah pasiennya.
Jadi emang ini pemilihan, ini nanti masuk ke topik selanjutnya sih.
Ini gamesnya sebenarnya kayak Tonight Show, ah.
Padahal di situ juga dia tekuni sekali pekerjaan di situ.
Jadi kalau ini pekerjaan duduk baru bisa.
Berarti itu Mas Edi Hartono sebenarnya sayang sama Ade Lujan.
Sejak berdiri 31 tahun silam,
Nasional kejuaraan dunia junior ya.
Cuman buat yang overpriced sih menurut gue lumayan banyaknya kayak Marcus Morris gitu.
Bagian tepian sudah, lanjut ke bagian dasar.
Dan juga meminta masyarakat untuk menunggu hari ini 31 Agustus 2022.
Itu akan runtuh tuh semangat pasukan itu.
Yang berbicara kepada SBS mengenai kesulitan yang dihadapinya untuk mendapatkan NDIS.
Bali ini dalam kondisi lagi nggak stabil.
Pendistribusiannya sudah dilakukan di beberapa titik ya.
Akan banyak sektor terdampak tentunya dan ada juga pertimbangan kesejahteraan rakyat yang dipertaruhkan.
Itu rumah sakitnya juga slow respon parah.
Kita harus lihat dalam satu minggu ke depan.
Soalnya kalau kita ngelihat NBL kan sebenarnya cukup sukses juga ya.
Jadi gitu. Iya, siap. Jangan kirain.
Kalau misalnya lu ada pemain titipan anjing.
Nah, dia suaranya beda.
Ya, jadi harus kalau mau diselesaikan.
Karena kan manusia tuh kan punya perasaan ya, punya pikiran.
Kita dapat warisan ini dari zaman Belanda gitu ya.
Yang dimulai sejak masa perkembangan remaja yang merupakan fase penyerapan nutrisi.
Segitu aja mungkin yang dengerin, thank you.
Them and had the resources.
Macam sosialisasi atau penguatan atau kepastian juga bahwa sekolah itu betul-betul melaksanakan pembelajaran tatap muka dengan protokol kesehatan yang di apa.
Iya, enggak, maksudnya kalau logikanya dibalik,
Supaya semakin cantik, bisa ditambahkan topping seperti buah segar, biskuit, hingga coklat.
Jawa Barat, Jawa Tengah, DIY,
PDIP dan juga.
Internasional tentang bagaimana standar.
Iya kan, ya 10 tahun lagi Lea aja udah 30 tahun.
Yang saya berharap akan ditanyakan oleh Ganjar dan Pak Anies Baswedan.
Di paragraf terakhir yang disampaikan kepada media, kami tengah berkoordinasi dengan pihak-pihak terkait di Inggris.
Ya, sudah pernah Komnas HAM.
Jokowi jangan lupa sekarang lagi membuat IKN, itu salah satu bentuk dia bikin legasi loh.
Jadi kita melakukan rangkaian usaha tersebut.

Jumlah pasien diabetes mellitus di Bali.
Harusnya baru bisa masuk itu 4 tahun yang akan datang.
Orang tua kita zaman dulu menyimpan emas perhiasan ya.
Atmosfer dan dinamika atmosfernya lebih dinamis.
Apa solusi mereka untuk mengatasi konflik bersenjata di Papua?
Kalau gue sih terus terang nggak begitu tahu yang luar daerah ya.
Coach ini bisa jadi masalah gak nih coach nanti?
Pantas saja lapak yang berada di Jalan Halat, Kelurahan Pasar Merah Barat, Medan ini selalu ramai pembeli sejak buka jam 3 sore hingga tutup jam 10 malam.
Sirkuit switching yang mengandalkan kepada.
Kedai Sibolang Durian buka 24 jam.
Satu sisi.
Yo, langsung gue kenalin aja lah ya.
Berbeda dengan teripang, pembeli lobster langsung datang ke kampung untuk mengambil lobster.
Cuman yang nggak setujunya tuh.
Karena kebutuhan itu, jadi kita punya satu ruangan yang memang kita dedikasikan untuk melakukan itu semua.
The demand for food relief, but also having.
Telur maleo dari predator seperti biawak.
Di kawasan Tanah Merah.
Kalau kemarin Anda mengikuti di TPS-TPS dibacakan tuh nomor surat suara ini nomor sekian, sah dan lain sebagainya.
Selain rumah, Abah di sana punya lahan tani juga nggak?
Ketika Anies Baswedan mengkritik Prabowo Subianto yang dinilai tidak tahan sebagai oposisi.
Supaya ya timnas kita juga ujung ujungnya jadi positif gitu.
Terus sempet kalah cukup jauh dari Satria Muda.
Berkaitan dengan yang bersangkutan.

Nih rame banget rasanya tuh.
Well, we know that we're supporting people who, if they were not getting our support, they would.
Di Jepang juga, so biasanya minum saja. Minum saja.
Kaesang memimpin partai, artinya berkompetisi dengan PDIP pada pemilu kali ini.
Dengan jarak tembak yang ya mungkin hanya sekitar 2 meteran sampai 1 meter lebih.
Kayak sama Jan juga tuh, Jan. Oh.
Dengan pemerintah Indonesia. Itu bisa.
Dan melakukan gencatan senjata secara permanen.
Jateng itu anak-anaknya sih nothing to lose mainnya.
Apakah di sini ada makhluk astralnya atau tidak.
Istana ini mempunyai ratusan bangunan kompleks dan lebih dari 5.000 kamar.
Nah itu dia, mungkin kayak kebanyakan melakukan hal-hal dengan pornografi mungkin kan.
Gibran juga mengaku tidak ambil pusing terkait banyaknya orang yang meremehkan kemampuannya dalam debat.
Dan saya kira ini juga berpengaruh terhadap permintaan domestik.
Dalam dialog ini kita harus bisa mengatur antara pengeluaran dan juga pendapatan.
Jadi nanti nomor WhatsApp itu yang nanti akan dihubungi oleh Kemkes yang nanti akan akhirnya pasien tersebut mempunyai akses ke telemedicine yang 11 tersebut.
Bagaimana menghitung skala skala kemacetan.
Inspektur Jenderal Firman Santiabudi pada Senin siang.
Solar itu yang menggunakan perusahaan.
Entah itu di Semarang, Cirebon, Pekalongan, dan sebagainya.
Keamanan dan kenyamanan pengguna jalan pasca vaksin.
Sementara ribuan lampion warna-warni dan gapura yang dipasang di atas jembatan.
Ya harus bisa terima istilahnya.
Kelihatannya yang daerah zona hijau.
Kali ini berlokasi di Alam Sutera Serpong, Tangerang.
Bahwa ini akan dibicarakan secara musyawarah mufakat dengan semua pimpinan partai politik.
Tapi emang banyak yang kayak gitu sih.
Yang berada di daerah resapan air pun harus mendapat pengawasan agar
First reading, a bill for an act to appropriate money out of the Consolidated Revenue Fund for expenditure.
Bang Dasko sekarang ketua harian.
Lantas bagaimana nanti begitu kita keluar?
Juga bisa menggunakan alioli, sejenis garlic mayonnaise.
Kalau ya takut-takut bisa 7 bulan, 8 bulan.
Situs selam ini masuk kategori layak.
Kekhawatiran mereka yang paling penting.
Kalau point guard, gue point guard setuju sih mungkin.
Dan mendapatkan harga yang terjangkau terkait dengan harga-harga pangan.
Kita tentu sebagai media hanya akan melihat dan melaporkan kepada publik gitu ya, Heranov ya.
Dan pasien tingkat dasar yang hampir sembuh total.
Saya berburu untuk dikonsumsi.
Gaby tinggi banget ya. Susah juga nemu pemain kayak tinggi kayak gitu ya. Kayak Gaby.
Walaupun demikian, kita ingat bahwa benefitnya, keuntungan proteksi ini jauh lebih tinggi daripada kemungkinan terjadinya tadi.
Waktu terakhir kan OKC lawan apa tuh? Jazz kan?
Semoga emas lah ke depan depannya. Dan bisa menemukan regenerasi yang lebih baik dari.
Tekstur papeda yang kenyal sangat cocok dinikmati dengan kuah ikan tenggiri yang kaya akan bumbu.
Bantulah pokoknya mah nanti gitu.
Untuk jalan-jalan juga karena saya masih sendiri juga gitu.

Ini yang membedakan, banyak orang bilang itu kuah merah.
Kita panggil kuasa semesta yang tak terbayangkan.
Enggak, vegan tuh masih makan hewani.
OPD maupun teman-teman DPRD.
Ko Yohanes mungkin dikasih inilah Ko ya.
Keberlanjutan dari pemerintahan Pak Jokowi.
Sebenarnya nggak terlalu tau PPOP sih. Cuma.
Nggak, kayak kalau gue jadi wasit mungkin nggak bakal, nggak gue hitung protek ya, karena sikunya kayak keluar ini loh, keluar silinder, Ceng, maksud gue.
Membuatnya harus menanggung penyakit diabetes melitus.
Tetapi saya memandang mumpung pemerintahan Pak Jokowi ini menjelang selesai.
Yang mau latihan sama King Handles.
Namanya KNPB. Mereka mengklaim.
Jadi artinya bahwa baik peserta didik, pendidik, tenaga kependidikan di dalam komunitas pendidikan, di dalam satuan pendidikan ini.
Tiap musim pemilu ini pasti ada gitu.
Karena tabulasi suara itu dan rekapitulasi itu masih berlangsung sampai 20 Maret.
Pas pertama kali lu bikin itu pastilah namanya bikin sebuah bisnis kan pasti hitungin bebet bobotnya kan.
Jadi tren itu tidak 100.
Tapi tentu ada hal-hal yang mungkin dipandang pantas untuk dioper ke pengadilan, nanti itu urusannya di lembaga tersebut.
Anak-anak mereka juga masih di persekolah.
Pokoknya 4 jam, rebus 4 jam, ini bakar juga 4 jam.
Kalau dari gue nih pribadi, asumsi gue, permasalahannya tuh ada di pengurus Banten.
Teman-teman basket putri.
Baru bentar udah main timnas gitu loh.
Dan ada penjagaan yang dilakukan oleh sekitar 20 aparat keamanan yang memang bertugas di pos ini.
Tidak ada korban jiwa dari kebakaran ini selain masih melakukan upaya pendinginan.
Setahun gue lakuin hal itu terusan.
Tim baru banyak, jadinya kesempatan main lu juga menurut gue sih kalau pindah tim juga ya bakal dapet menit juga sih.
Bahwa DeFi ini masih butuh untuk edukasi.
Dan nggak seluruh pimpinan negara di dunia ini.
Jadi mau nggak mau ya harus hire satu orang buat jalanin mesin itu gitu.
Sama serai, combrang, kari, sama jahe.
Yakni 0,5%.
Jadi kemarin kayak tertarik juga sih, kayak soalnya kan sebenarnya saya sempat kuliah di Jogja.
Nah, itu sangat baik untuk bisa mengunduh aplikasi keuangan.
Sampai ke Indonesia tanpa mengecilkan tokoh tertentu.
Omsetnya gue pikirkan 20 juta lah bersihnya. Jadi.
Pobot itu mesinnya gini, kekurangan bahan bakar, tunggu.
Ekspor biji itu hanya bisa dilakukan kalau mendapatkan.
Untuk melakukan kampanye itu memang tidak.
Mas Uki, kalau misalnya nanti dalam satu minggu ternyata terjadi perubahan signifikan.
Ya, artinya siswa terkendala jaringan.
Kita tidak menutup untuk modernisasi, tetapi kita selektif.
Milik warga Desa Genggelang, Kecamatan Gangga, Kabupaten Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
Terkait dengan Undang-Undang Pengadaan Tanah 2 2012 yang sangat memudahkan.
Berarti udah banyak orang yang ini ya, udah tahu password lu kayak password IG lu.
Level kepedasan mie di kedai ini ditentukan oleh banyaknya jumlah cabai yang dicampur dengan bumbu mie instan yang dipesan pelanggan.
Terus di Jerman juga ada gitu.
Dengan dinas-dinas teknis di DKI Jakarta.
Bahwa ada perintah dari

Apakah sperma memang merupakan tanda-tanda kekerasan seksual atau justru merupakan penanda aktivitas yang sifatnya konsensual.
Kalau misalkan terjadi kemacetan di gate tol misalnya lebih dari 1 km.
Meski berdekatan dengan gedung kosong yang terkesan horor,
Jadi sampai kapan pun ini akan diselesaikan.
Ya buat rangka tahun baru lah, mau dijual banyak ke Kampung Malingping sama Sawarna gitu.
Ada Iwan Hermawan di sana.
Kegiatannya itu aku mau mempromosikan budaya khususnya untuk batik kali ini.
2012. Oh, itu baru awal-awal ya itu ya? Iya, pertama kali DBL kan ya?
Dan ya sayangnya sih Habib Tito Aji juga kan kemarin ACL juga gitu.
Nah, beberapa kan mereka emang memang udah main di tim IBL ya.
Nah, regenerasi bebas itu
Atau mungkin 10 atau 2 minggu setelah Lebaran baru kembali ke ibu kota.
Ini kita hari ini bakal bahas tentang.
Dari kemarin kan sebenarnya timnas bingung mau ngambil pemain siapa lagi.
Dari sederet janji pembangunan itu, akankah dampak sosial dan lingkungan menjadi aspek yang betul-betul dipikirkan?
Nah, ini kan yang harus diselesaikan ya. Dan
Mereka lebih enak main di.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
Kalau Pak Peter kayaknya energinya terus ada, ini apa rahasianya Pak Peter?
Maka pertanyaan lanjutannya adalah siapa yang memberikan informasi kepada Prof.
Yang mana kemudian setahu saya yang namanya profil pengembang ataupun bisnis model itu harus ada di dalam white paper.
Apakah menteri itu terlibat praktik korupsi saat menjabat sebagai menteri?
Dari bahasa gabungan Kawi dan Jawa.
Teliti, kreatif, dan cekatan.
Selain itu, saya juga memesan beauty.
Karena kalau tidak menulis 3 artikel jurnal plus satu buku dalam 3 tahun.
Kalau painnya hilang dikasih obat selesai.
Karena mereka tidak bisa mengatur itu, jadi yang mengatur ya harus yang ada di sini.
Dalam konteks penegakan hukum, KPK bersifat independen.
Menurut Rudy, penggantian dana kompensasi sudah bermasalah sejak awal.
Maka harus dilihat bahwa masyarakat ini kan dari kebijakan itu sisi dampaknya ya.
Karena kalau kepok itu teksturnya kan dia lebih tebal.
Pakai kok cepet cara mainnya gimana gitu.
Jadi semua bahasa asing di Australia itu sebenarnya mengalami penurunan minat ya.
Bahagia di kalangan orang muda mengalami penurunan di tahun 2023 dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya. Dr. James O'Donnell.
Kalian ngelatih basketnya nanti katanya gitu.
Rumah ini memiliki fitur yang sangat unik karena sejumlah bagian rumah seperti dinding, pagar, hingga tangga.
Banyak gitu yang harus disiapkan.
Cuman ya kita kayak ya belum ada hasil ya.
Dari kata layak. Bangunan mudah rusak jika hujan deras menerjang sekolah. Saat ini.
Ya, seharusnya memang harus bisa dipisahkan.
Di tengah vaksin guru yang belum selesai.
Lantas, bagaimana caranya untuk keluar dari hubungan yang tidak sehat ini?
Karena ya gitu tadi yang bilang.
Dari mulai penyidikan, dari persidangan dan lain sebagainya.
Dan beraroma segar khas udang.
Winston sih kemarin based on kita wawancara sih dia udah ada kontak emang sama Bali ya Chen ya.
Adanya terorisme, bagaimana kita bisa membuat nama Indonesia menjadi lebih baik.
Anak menek biasa mau ambil apa lagi nih? Anak
Berupa masker, kemudian sanitize wipes, dan juga hand sanitizer.
Tapi teksturnya itu jauh lebih lembut.
Terus besoknya ditelepon, di chat.
Yang paling Mas Hari rasain beda latihan zaman dulu, pemain bulu tangkis nasional zaman dulu sama sekarang apa, Mas?
Iya, betul, betul, betul. Dan ternyata masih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
Soalnya gue baca banyak Hendry, tapi ngakunya Hengki.
Cukup leluasa ya buat ngambil pemain karena tim baru itu.
Misi Cira melalui Kaleb ingin membangun kesadaran semua pihak bahwa komunitas tuli perlu mendapat ruang untuk tumbuh dan berkembang.
Banyak lah pemain Jatim itu udah naik pro semua.
Terutama anak-anak yang ingin meneruskan pendidikan.
Luar biasa dalam waktu singkat itu.
Biasanya ini kan jajaran menteri juga.
Karena mengganggu ritme sirkadian kan, mengganggu.
Seluruh kader Gerindra ada di belakang.
Karena yang paling rawan di sini adalah siswa. Siswa.
Kita di luar negeri itu lebih dari
Tahun 1946 baru bergabung dengan NKRI.
Idealnya dibalik seorang atlet yang hebat itu di belakangnya banyak ahli gitu.
Yang bisa dipesan oleh pembeli.
Pak Jokowi menyampaikan bahwa tidak bisa digelar di gedung pertemuan.
Kita memang fokus dana pensiun.
Sedangkan bengkel saya biasa-biasa aja.
Oke, setelah itu kita akan pindahkan kembali.
Urang teh di Rajawali baheula jeung si Juan.
Nah kalau Filipina kan setahu gue.
Kan? Harusnya apa, Pak? Harusnya terus-terusan live ya enggak, Pak?
Ini kan hal yang harus dikelola dengan baik.
Suka nggak dengan tentara-tentara yang ada di sini? Suka. Keberadaan kontainer museum bukan hanya mempercantik markas Kodim, tetapi juga sebagai
Masukan, memang menjadi noise ya.
Kalau menurut saya ini ya.
Kira-kira posisi mana yang.
Maksudnya kalau dari background keluarga.
Prastawa, Adi sama Wenas kan satu alma mater tuh. Nah, naik kan bisa.
Derek mungkin kalau Derek sih kayaknya kalau ngelihat size Derek masuk sih.
Maka dengan perluasan hilirisasi misalkan ke sektor pertanian, perikanan, perkebunan.
Tapi faktor itu tuh semuanya harus dilakukan gitu.
Jadi di Makassar tuh awalnya enggak kan.
Video yang beredar itu merupakan video lama yang sengaja dibuat namun tidak untuk disebarluaskan.
Nah, Mbak Prita, apakah kita juga perlu memanfaatkan teknologi?

Nah, kita dari Abastalk ada game sedikit nih. Dari
Sebenarnya itu bisa nge-backup si Lee Brian ini.
Bahwa kalau Pak Prabowo berpasangan sama Mas Gibran itu sempat turun.

Sedikit banyak akan membantu dari pemerintahan desa.
Jadi itu aja sih, sama anak-anak kan seneng di sini ada apa aja, mau ice cream atau apa aja tuh ada.
Karena merupakan salah satu jejak awal saya kira memiliki historis yang sangat panjang terhadap bisnis ataupun juga perkembangan industri alas kaki di Indonesia, Mbak Megi.
Panitera Parlemen sedang memproses anggaran Jim Chalmers tahun 2020.
Dikatakan sebagai gelombang panas.
Tidak sama antar satu daerah pemilihan dengan daerah pemilihan lain ya.
Baik, bagaimana update terkini dari WNI yang menjadi korban gempa di Jepang?
Soalnya kalau gue lihat perhatiin kan mungkin nggak tahu ya, gue 2019 lupa sih Satya Wacana gimana.
Dan nanti kita akan simbolis, kita akan buka pada tanggal 15 April.
Ada apa dibalik fenomena ledakan suara PSI? Apakah ini hal yang wajar atau justru sebaliknya?
Kalau melihat dari infrastruktur yang
Pejabat Bupati Sumedang Herman Suryatman mengakui.
Ya kan sekarang itu setelah pandemi selesai.
Isyana Bagus Oka, salah satu caleg kami, ya.
Udah, ini kita bahas topik ketiga kali ya. Topik ketiga kemarin juga baru di-upload sama Main Basket.
Ya, punya komunitas di WhatsApp gitu.
Tiba-tiba gue buka Instagram udah knockout aja.
Contohnya seperti kita investasi di reksadana saham.
Yong Waifuna adalah nama kelompok perempuan penjaga laut di sana.
Namun undangan kami tidak mendapatkan tanggapan hingga detik ini.
Rasanya tidak tepat, tidak bijak kalau meneruskan situasi ini.
Salah satu tempat yang pas buat healing adalah di kawasan hijau dan udaranya segar seperti ini.
Kalau menurut saya nih ya.
Kalau mau komplit, bisa juga pesan bersama dengan sepotong gaji atau jando.
Apakah memang benar bahwa pemberian kompensasi atau penawaran-penawaran seperti itu sudah bermasalah sejak awal?
Yang gak pernah dilihat si Koko pribadi. Kenapa kok dipanggilnya bom bom kok?
Saya rasa Buruh Aceh salah satu anggotanya.
Aceh itu dalam satu provinsi.
Orang yang dipercaya selama 6 tahun terakhir untuk merawat terowongan yang mengalirkan air bagi warga di enam desa.
Bisa. Saya pada tahun 2018 istirahatnya hanya
Misalnya dana pesangon yang cukup besar begitu.
Menjadi 7.000 kali.
Kalau secara logikanya begitu.
Bagaimana dia bisa mencintai diri sendiri.
Transportasi mudik lebaran kita kalau memang kita mudik lebaran.
Terus gue masuk Indonesia Muda, itu pertama kali gue itu di 2007. Oke.
Ya kok, sorry kok, kayaknya suaranya kurang kedengeran kok. Tadi.
Jadi dipertahankan aja sampai sekarang.
Aduh, gimana mau ngabisinnya ini? 3 kilo bisa buat berapa orang kira-kira ya?
Meningkat 3% dibandingkan tahun lalu.
Saya kira perlu juga ada perubahan atau penyesuaian pada masa new normal ini.
Emang Brandon lahir di mana, Bo?
Emang nggak disarankan 14 hari lu isolasi diri.
Seperti diare ataupun mual dan muntah.
Global supply chains are fragmented.
Oh, mereka ciut banget lah pokoknya.
Kedua, kebutuhan daripada orang itu akan kemampuan kita atau akan tenaga kita.
Jadi kita pagi latihan.
Itu penting untuk dikuatkan dalam satu koalisi besar.
Jadi kita harus yang memberi nyawa ya kita.
Kalau nyangkutnya sama ke
Cuman saya udah ngobrol sama orang tua, sama Ko Riki juga, kayak.
Tapi sebenarnya nggak semua cedera itu prosesnya panjang.
Habis itu KO anjing.
Padahal kalau kita mengikuti timeline yang disampaikan oleh Dewan Pengawas.
Hanya menggunakan bawang putih dan dominan dari rasa air kaldu ayam kampung.
Di awal babak Ujo kemarin udah sempet singgung ya di grup ya.
Maka efektivitas sumur resapan akan semakin berkurang.
Orangnya senang hura-hura ya.
Dan bagaimana solusinya? Kita lihat bersama.
Baru bisa dibilang free agent gitu.
Seperti yang tadi sudah dijelaskan bahwa jasa derek ini adalah jasa resmi.
Kalau di Jogja itu oseng merconnya kering.
Untuk agar Pak Jokowi itu merenung, memahami.
Dan ini coba bisa ditengok di artikelnya Main Basket ya.
Pun yang ingin menjadi bagian, kami berpikir bahwa membunuh mereka untuk menyelesaikan konflik juga bukan solusi ya.
Terus kemudian straight forward gitu.
Itu dikerjain semuanya sendirian?
Ya. Dengan adanya sekarang dibuka.
Jadi contohnya untuk rekan
kecil banget bro gue gue sendiri lihat dia kalau main basket tuh tapi bagus emang mainnya
Kemampuan mengolah singkong menjadi peyem pun diturunkan turun-temurun.
Karena apa pun Ganjar ini adalah kader PDIP.
Kalau melihat seperti itu gitu ya Mas ya.
Tapi untuk menuju lokasi parkir motor,
Nah, Louvre kan belum pakai sama sekali nih.
Jadi yang aku bawa dari Indonesia, yang aku kan suka rebound gitu-gitu.
Cuma dulu itu di keluarga saya itu ada bapak saya punya saudara laki-laki lah.
Begitu juga di Tasikmalaya, begitu juga di Jawa Barat, dan begitu juga di Jawa Tengah.
Sudah itu akan bersiap bergerak menuju kantor KPU.
Pemainnya berarti mereka bubble juga nggak sih, Bu?
Itu pertama kali kita sparring tuh.
Dengan proses penanganan dugaan pelanggaran kode etik di Dewan Pengawas KPK.
Bahwa kenaikan inflasi kalau tidak dibarengi dengan kenaikan pendapatan.
Makanya gue nggak pakai modal sama sekali.
Di Sunter mana nih lapangan yang bisa dipakai gitu loh.
Ya, itu rentang yang bisa dilihat manusia.
Ya, pakai pengungkit sekarang mah. Pakai.
Terima kasih sekali sudah bergabung pada sore hari ini Mas Edi Suparno, Sekjen Partai Amanat Nasional.
Itu sudah turnamen yang sangat legendaris.
Kita akan kembali lagi nanti dengan narasumber.
Biasanya satu bengkel arit menghasilkan 20 sampai 30 buah arit setiap harinya.
Artinya kayak makan painkiller kayak makan permen gitu.
Halo, apa kabar Jen, Temi?
Itu nggak salah salah satu pemain yang kepilih.
Udah mau jadiin si Clarkson pemain lokal.
Lalu kita akan beralih ke Karawaci.
Pokoknya musim sebelum ini tuh dia struggling banget gitu kan.
Sehebat itu dulu ya tunggal putra kita ya, Mas.
Nah, bonyok juga gak ada yang main basket ya kan.
Baik itu karena inisiatif mereka sendiri untuk mengubah-ubah keterangan.
Kalau misalnya strength, kamu mungkin jadi striker yang sprint ke depan dan segala macam itu.
Bahwa ia tidak akan menelantarkan Gaza.
Artinya kalaupun menjadi mediator itu kan state yang maju.
Dari awal kan udah brand-brand gede.
Apa namanya, Dewan Pers karena memang mereka tidak diatur kode etik dan tidak diatur oleh pedoman media cyber.
Nah, bagaimana kalau ini akan diberlakukan?
Yang mengadvokasi kesehatan dan kesejahteraan.
Dia menyatakan ini adalah kadaluarsa dan lain-lain.
Terbantu dengan adanya aplikasi keuangan tersebut.
Terhadap PSE dalam hal.
Pihak Visindotama selaku penyelenggara mendatangkan langsung kostum dan properti ini dari Amerika dan Taiwan.
Dan untuk yang padat tembakau kunyah berdasarkan berat, yaitu gram.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Kalau Abu sama Vincent kurang banyak tahu gitu.
Dan mungkin memerlukan waktu bagi sebagian orang.
Terus dalam tren positif gitu karena.
Harusnya gue gak tau ya, mungkin kalau beberapa game mereka bisa berbenah gitu di beberapa game sebelumnya.
Di jalur mudik, kalau misalkan di jalur tol misalnya.
Untuk hiasan kaligrafi dijual mulai dari harga 200 ribu hingga 1,5 juta rupiah per buah, tergantung ukuran.
Jadi bayangkan ini minggu-minggu terakhir ini semua montir, semua bengkel full job.
Karena jangan sampai kemudian nanti malah menimbulkan kerumitan kerumitan di lapangan.
Dan hubungan antara partai dan Jokowi cenderung tidak terlalu harmonis.
Akhirnya kan masuk ke final gitu loh.
Di Jepang mereka punya Harajuku.
Apakah ada restu dari Presiden Jokowi ataupun arahan dari Presiden Jokowi?
They make a lot of money off the public, billions of dollars a year. And
Untuk selanjutnya ekosistem ini lebih sehat dan fair tentunya untuk pengusaha.
Yang pertama dijual hanya isiannya saja.
Coach Toro bakal sebagai direktur teknik.
Nah, ternyata penelitian nggak membuktikan seperti itu.
jadi jika mereka menangkap kebakaran mereka menimbulkan risiko yang jauh lebih tinggi untuk kehidupan dan keamanan
Kata Edwin bener lebih kalem.
Lu gue liat mirip sama Andre Rido ya, dikit-dikit.
Senyawa tersebut adalah bisphenol A atau BPA.
Namun belum semua tenaga pendidik telah divaksin.
Minuman yang disajikan di gelas yang memiliki kuping kucing ini berisi sirup jeruk, jus stroberi, dan jus mangga.
Tolong apa, nggak usah muluk-muluk, nggak usah capek-capek komen di Instagram, komen di YouTube, macam.
Yang tadi dimasak bersama dengan gulai nangka.
Mulai dari bubur ayam, kupat tahu,
Kedua ini ada ibu kosnya nih.
Jadi mungkin nanti untuk evaluasi apakah ada peningkatan jumlah pengguna atau hal lainnya.
Setelah disahkan, undang-undang ini membatasi
Menurut gue waktu dia Westbrook di sama Steven Adams yang di OKC itu cocok sih menurut gue.
Meter persegi dan luas bangunan 150 meter persegi.
Tetapi bagaimana kita merasakan, mendengar ucapan terima kasih dari pasien saya.
Are providing $1.9 billion to increase the maximum rates of Commonwealth rent assistance by a further.
Jauh ya turunnya jing. Daripada ngomongin.
Namun, lahan pertanian di enam desa, yaitu Desa Kalisalak, Widujaya, Kalikesur, Baseh, Dauhan, dan Keniten.
Dan kebetulan medium dia lagi lumayan, quarter 1, quarter 2.
Berarti kebutuhan untuk konsumsi industri selain CAP itu sudah bisa tercukupi.
Ini untuk meningkatkan minat orang datang ke Desa Mekarjaya.
Memang saat ini berbagai kejadian gempa di berbagai wilayah itu memang terjadi, ada gejala peningkatan event-event kejadian gempa bumi.
Masuknya pengaruh Soviet di Timur Tengah.
Karena kadang saya worry kalau di jalan tiba-tiba baterai ini harus ngecas kan.
Sekarang kita akan coba gimana rasanya.
Emang bermanfaat bener pakai jaket gitu?
Lu di Ubaya masih nerusin atau gimana?
Lalu Kepala BPKP Republik Indonesia Muhammad Yusuf Ateh menyampaikan,
Artinya internet ini dari awal memang medium yang lack of security.
Sempat juga tanya kepada Pak Erik begitu ya.
Asik banget nih. Yuk kita jajal wahana permainan yang ada di taman bermain indoor ini. Kalian udah siap? Udah.
Contohnya seperti cuti, kemudian tunjangan kesehatan, THR, dan lain-lain.
Ini sih menurut saya chefnya pintar nyiptain porsi ini.
Dan tentu saja inilah capaian-capaian yang akan kita lakukan oleh Ganjar Mahfud.
Dia efisiensinya Ya, ya, ya. Secara efisiensi dia kalau nggak salah paling tinggi itu.
Menurut gue masih bisa diatur lah.
Di Istora kan pengennya juga.
Tanda petik pemeriksaan yang luar biasa berat.
Nah, lu sekarang gimana buat masukin Lucky ke dalam situ?
Ini mungkin bisa dikatakan suatu kebetulan.
Lalu kita nggak paham tentang apa yang ada di sekeliling kita gitu ya.
Memotret objek seperti manusia atau pemandangan alam sudah dilakukan banyak orang.
Karena udah kebukti juga kok Prastawa malah makin bagus.
Yang perlu di challenge juga adalah KPU.
Bagaimana anak-anak belajar tentang seluk-beluk apa yang ada di lingkungan dia gitu ya.
Jadi tiga ini tuh kayak apa namanya segitiga yang terus-terusan aja bisa ini.
Derrick Michael juga di sana.
Tadi sebagian sudah dilakukan, misalnya wajib melaksanakan 5M, harus wajib menggunakan masker.
Nah, kalau saya nilai.
Itu kan raksasa dunia kan, sementara Mas Arya harus.
Wajar lah, kita juga pasti udah mengira.
Lanjut, masukkan ke dalam keranjang yang dialasi daun pisang tadi.
Dan disiram kuah gula merah.
Terus coach gue juga cuma ngeliatin gue kayak, ya emang lu udah gak bisa ngapa-ngapain sih kalau udah kayak gitu.
Banget sih. Kenapa nggak Daniel Wenas aja ya? Bapak mulai mancing nih. Nah, jangan dong. Nah, bener dong. Dia kan Jangan dong.
Atau justru sudah masuk ke gelombang panas tadi mencapai di atas 5 derajat dari suhu normalnya.
Kalau data itu sudah masuk di angka di atas 65%.
Saya tanya, waduh Bu, Mas Kaesang ada anu ya Bu, PDKT ya.
Ketahui pemberian booster bertujuan mencegah keparahan dan kematian akibat lonjakan virus corona saat ini.
Nah ya bergelutlah di jaring apung ini.
Maksudnya Jamar cukup berperan banyak lah terhadap Louvre gitu. Still.
Atau di membran atau di envelope, itu kadar resikonya akan berbeda.
Di sini mah namanya Kadedemes.
Kira-kira kalau misalkan terangkat sale, ya petani pun akan terangkat dari daya jual caunya ya, pisangnya.
Hubungan antara sosok Jokowi dengan PDIP.
FIBA Asia yang 18 tahun nantinya kan.
Cuman saya lebih milih ke 5 on 5.
Jadi ketahanan tubuhnya mesti kuat ya karena apa namanya di tengah tekanan gitu, di tengah. Iya. Fokus ya.
Jadi maksa diri sendiri juga.
Beberapa pemain yang menurut gue punya.
Bang Adi, pandangan Anda seperti apa soal debat besok?
Alhamdulillah kabar baik, mudah-mudahan Pak Firman dalam keadaan baik.
Gede banget di Prawira gitu. Iya. Banget banget sih.
Ada dua rektor yang bicara, yaitu Pak Panut dan Profesor Sofian Effendi.
Ya, jadi akhirnya masuk PON Jabar dia gak nyesel juga sih.
Dan sampai saat ini alhamdulillah bukan hanya Garuda aja Bapak yang sudah kita lakukan.
Terutama Indonesia bagian barat dan tengah.
Tiga papan di lokasi sasi yang berbeda telah dicabut.
Apakah akan potensi angin kencang, petir ya, kemudian hujannya cukup lebat.
Kemudian ada infeksi saluran cerna.
Baik, bahan-bahannya karena forest berries.
Ya, setelah dilelehkan dan digabungkan warna-warnanya itu ya, Bu ya.
Selamat malam, Abo, Vincent, apa kabar?
Dokter, ini telemedicine ada 11 aplikasi yang bisa dimanfaatkan bagi mereka yang positif COVID-19.
Walaupun berhasil menjaring udang, tangkapan saya yang pertama ternyata tidak banyak karena saya.
Namun sebagian pembuat kue keranjang menambahkan waktu masak.
Dan di final juga ini kan overtime ya kalau nggak salah ya gue? Overtime.
Untuk hidup selama satu bulan hingga gajian berikutnya, ada langkah-langkah yang perlu dilakukan.
Menurut gue nggak butuh.
Maksudnya praktis sendiri di outdoor kalau di Mahaka.
Jumpa lagi di podcast Si Paling Sport.
Bukan baru baca, baru lihat listnya, perkiraan mereka siapa aja.
Ada cerita-cerita yang sempat disampaikan nggak, Pak? Boleh berbagi bersama.
Karena emas itu fluktuasi harganya itu tergantung dengan kondisi bagaimana tadi.
Emang jadi kayak gitu atau gimana ya?
Kalau misalnya nggak ada aral melintang.
Tapi dalam perkembangannya nanti kita akan bahas.
Proses interogasi atau pemeriksaan terhadap para tersangka tersebut.
Kita akan bahas bersama dengan Deputi Bidang Meteorologi BMKG Bapak Guswanto.
Soal suasana pangan ini kan kita bertanya.
Berdasarkan data harian Kementerian Kesehatan pada 26 Oktober 2020.
Saat dilakukan pemugaran, didapati saluran air berbahan batu andesit.
Menurut gua tadi harusnya Prawira bisa istirahatin pemain pas lawan Evos. Gitu. Ternyata Evos kan ngelawan kan. Benar, iya. Evos.
Dia tuh masih halu gara-gara salah ini. Gara-gara
Iya, SMA 1 Merauke.
Politik, yang bersenjata maupun yang
Sebagian Hercules yang dimiliki TNI AU juga sudah berusia sangat tua.
Itu kayak veteran atlet dong.
Jadi apa? Iya.
Itu ada beban yang berubah gak? Ada di Areza harus nge-push diri di mana atau gimana gitu?
Pudium Lumiu datang. Selanjutnya.
Jago-jago shooting lah gitu ya.
Diego Basro, Imam Muhairib, Jakarta.
Lagi. Iya. Dia pu kuah mantap sekali.
Tapi gak apa-apa lah. Pengalaman juga sih, nyari pengalaman kayak gitu-gitu ikut.
Gue lupa perebutan peringkat 5 dan 6.
Loh, loh, loh, kok disiram, Chef? Kok disiram?
Kan gue nggak ngomong sama sekali gue pengen ke sini, gue pengen ke sini, gue pengen ke sini.
Atau kalau mau tekstur daging yang lebih padat nih, ada ikan tengiri, kemudian ada ikan.
Dalam politik itu ada istilahnya spin doctor.
Lima ya? Nggak ada. Nggak ada. Nggak ada sama sekali. Gua mah udah tahu sebenarnya, nggak mau gua ini aja. Ya, mungkin. Oh. Gua umbar-umbar aja.
Untuk itu kita semuanya sudah siap, pemerintah siap.
Kalau dulu itu ada hak relokasi.
12 nama yang dibawa sama Coach Rajko Toroman ya ke Bahrain.
Nah, kalau misalnya membersihkan seperti ini.
Dan alhamdulillah kami lihat perkembangannya cukup baik.
Karena resiko cedera yang terbesar itu adalah cedera sebelumnya yang tidak tertangani dengan baik.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Kan sudah disupport dari BOS, tapi juga disupport dengan BOP.
Itu membentuknya dari si waxnya itu.
Ada berapa orang didorong itu. Keren sih itu.
Kalau lagi panas ya kita harus warna yang cerah ya supaya tidak menyerap panas gitu.
Yang diproduksi dari 18 kecamatan.
Bener, cuma gak mungkin sih dia mau jadi third option sih menurut gua, susah sih.
Dan saya juga pakai jeruk aslinya di sini yang lebih fresh.
Skema layanan diabetes nasional Australia.
Kini tembus di angka Rp100.000 per kilogramnya.
Anak anak SMK itu bisa dikatakan minim sekali prakteknya.
Nah, kalau perbedaannya ya itu.
Ya. Bo, tapi gue mau nanya deh, Bo. Apa tuh?
Itu harus menjadi alarm bagi Pak Jokowi.
Ketika pelatih atau trainer ngasih instruksi, masukan.
Kita udah bergabung ada di grup yang namanya grup BPBD dan.
Jumlahnya nggak nyampe 1 juta.
Alhamdulillah dipadat-padatin aja ya.
Milikilah aset yang kecil tapi banyak.
Menghadirkan elemen tradisional khas Nusantara.
Itu seluruhnya berada dalam kerangka.
Gue itu pelatih pertama basket gue itu Koko Heru.
Ini kan masih sekitar 30% mungkin karena hari pertama.
Bakteri asam laktat itu yang nantinya akan membantu pencernaan kita manusia normal ya.
Baiklah, setiap pekerja boleh menggunakan THR untuk apa pun.
Karena beliau dulu sebagai mantan panglima.
Saya juga gitu. Jadi masih
Yang menarik, kader posyandu ini mengajak warga divaksin.
Bersaing ketat sama Anies Baswedan berarti.
Karena ini untuk pembibitan tahun depan lagi.
Lu LeBron James main tanpa Anthony Davis gimana sih gitu.
Sebelum eskalasi konflik Israel dan Palestina.
Ya, Pak Hans, kalau kita bicara mengenai kondisi internal, salah satu yang menarik kalau kita bicara mengenai rupiah.
Di tengah jembatan ada marka tanah atau landmark yang berwujud bajak.
Untuk menganalisa apa sebenarnya yang terjadi dan bagaimana tuntutan-tuntutan mereka.
Sementara ketika kantong suara kami ini dihitung, maka terjadi.
Berbagai jenis soft coral hingga hard coral yang berbentuk bunga mawar dapat saya temukan di sini.
Jadi deh, makannya tentunya pakai mayones yang tadi kita udah racik ya. Mayones ditambahkan.
Pemerintah ini juga perlu mengendalikan tingkat inflasi.
Setuju atau nggak setuju sempat berlatih bersama timnas asuhan Coach Raiko?
Coba juga masuk ke sana gitu.
Hengki buat Satya Wacana sendiri sekarang kan lagi dipospon.
Ya gitu kan nggak bisa maksimal dan juga.
Pengganti beras dan gandum. Sorghum juga tergolong makanan sehat karena memiliki serat yang tinggi dan nilai glikemik rendah. Ya, jadi sorghum itu merupakan sumber
Karena begini, jadi seperti Reinhardt tadi sampaikan.
Semakin kita banyak berbagi, semakin kita makin pintar, sebenarnya itu prinsipnya.
Dan ini adalah hasil proses panjang.
Mereka biasanya menikmati sore sambil melihat ke barat untuk menikmati matahari tenggelam.
Sehingga pada akhirnya kenaikan tren inflasi pangan ini terus berlanjut sampai dengan Februari 2025.
Kami menemukan temuan-temuan yang sebenarnya kami pikir merugikan kami.
Tapi gue bingung deh, emang orang Filipina tuh akun Instagramnya ini ya selalu alter gitu ya, selalu namanya kayak gitu ya?
Serta lebih bijak memilih waktu untuk melakukan aktivitas di luar ruangan.
Jadi banyak faktor sih yang itu bisa sebenarnya diperbaiki atau ya kita pelajarin dan kita tingkatkan gitu bersama-sama gitu.
Terima kasih untuk perbincangannya pada pagi hari ini, Pak.
Ini nanti kalau ada yang datang.
Karena melihat situasi dan kondisi ruangan kelas itu hampir ambruk.
Macam bosan nasi kalau papeda.
PSKD itu ada Hans Abraham, Sandi Ibrahim, Sandi SM, Kevin Iya.
Masih harus dijelaskan lebih lanjut lah.
Ketika terjadi perubahan hukum dalam kasus mabuk di tempat umum.
Akhirnya nggak tahu kenapa gue pas lagi di jalan, di motor, tiba-tiba ada pencerahan aja gitu.
Tetap ada di peak performance-nya nanti di FIBA Asia Cup ya, Chen.
Salah satu yang abo menarik juga nih.
Masih di wilayah Pulo Gadung, kami melanjutkan penertiban.
Tapi gamble sih karena John Wall masih baru balik cedera juga anjir. Udah di trade sama Russell Westbrook aja. Ya.
Semua bagian dari bumi ini.
Tapi kalau secara kultur mereka udah cukup oke sih kalau Coach Meldy bisa mempertahankan core-core-nya mereka ya.
Tentu dari berbagai pertimbangan, baik pertimbangan kepentingan kebangsaan.
Ya soalnya guardnya udah cukup lah ya, Boy ya.
Apakah ini berarti bahwa ada yang patut dipertanyakan begitu?
Yang cicilannya itu mungkin setengah dari gaji Anda atau bahkan lebih.
Mulai dari daging, telur dadar, mie, sayur, ayam, cumi-cumi, hingga keripik kentang.
Petugas derek resmi pun hanya berjumlah dua orang.
Sudah bukan comeback season lagi karena kita sudah mulai.
Yang akhirnya mengakui bahwa dia sebenarnya tidak terlibat begitu.
Dengan hanya ada 100 tabung misalnya per hari.
Center center kayak Nikola Jokic gitu ya.
Nah, hal ini yang sangat berbahaya sebetulnya untuk rumah tangga kita, Mbak Megi.
Secara mental tim pun kemarin cukup bagus ya.
yang blessing dari ungkapan ungkapan yang disampaikan oleh Denny Indrayana.
Yang tidak hanya diselenggarakan di kota-kota besar aja, tapi di seluruh kota di Indonesia.
Kementerian Perhubungan memaparkan bahwa pergerakan mudik Lebaran 2021.
Padahal manusia itu harus diapresiasi.
Soalnya kan dari track record ke belakang ini kan.
Misalnya di Hongdae itu ada pameran market.
Yang menghendaki kita untuk menuntaskan kerja kerja besar kita bersama Pak Prabowo.
Layaknya misalkan kalau kita bermain saham, kemudian falas ataupun investasi lain.
Soalnya kan waktu itu kan tahun lalu kan setapak itu.
Pivot tuh jadi artinya kita berubah gitu ya.
Tapi belum sampai 12, baru berapa besar aja itu.
Gue jujur nggak tahu, kalau gue jujur nggak tahu apa-apa.
Ada beberapa penyelam yang kebetulan menemukan orca.
Karena ini lonjakannya cukup luar biasa, maka semuanya juga harus dipersiapkan dengan luar biasa pula.
Ketika Pak Denny Indrayana menyampaikan hal ini, kita tahu bahwa MK belum mengeluarkan keputusan gitu.
Tidak bisa didukung tanpa didukung.
Atau pembocoran dari dalam.
Hanya tinggal bagaimana penegakan aturan saja ditegakkan.
Sering acap kali kita harus berada di tempat yang tepat, bertemu orang yang tepat, dan berkata yang tepat.
Terus saya lihat videonya itu tahu ke.
Atau coba ini nih, hotteok.
Salah satu hal yang bagus sih buat.
Sih suatu kerugian juga buat Bumi Borneo bener.
Patungan untuk pergi ke museum mana.
Pak Peter melihat seperti apa nih ke depannya Java Jazz dan juga musik jazz?
Nah, ini yang saya kira juga perlu dilakukan, Mbak Megi.
Nah itu modal berapa tuh?
Ada menterinya, beberapa menteri di kabinet Joko Widodo saat ini.
Ini pesawat dari ketinggian 24.500.
Masih di Jakarta sebenarnya.
Sehingga BMKG di daerah langsung berkomunikasi, berkoordinasi, bahkan turun ke lapangan bersama dengan aparat pemerintah daerah.
Seperti pemeriksaan tusuk jari.
Ada beberapa hal yang bisa dilakukan untuk menghindari efek bahaya sinar UV, yaitu menggunakan fotoproteksi.
Saat ini sesuai hasil prediksi BMKG di bulan Agustus lalu, memang di bulan-bulan ini kita sudah masuki Oktober ya.
Pada kompetisi mobil hemat energi 2020.
Gitu ya. Memang para peneliti.
Pak Jokowi ngajarin Pak Prabowo ya gitu.
Jadi kan ini ada peralihan dari barang ke orang.
Mau pemain timnas kayak pemain apa pun kok samain semuanya.
Oke, sekarang kita cek beneran nggak ya ada telurnya.
Dan memakan waktu 2 tahun.
Saya kebagian untuk menulis liriknya.
Ini bebas intervensi dari Presiden Jokowi.
Itu yang membuat mungkin aku sendiri yang bisa terbilang bagus jadi.
Dalam 2 pekan, tercatat 6 anak jadi korban kekerasan dari orang terdekatnya.
Di sini dimanfaatkan untuk kebutuhan SPBU, Mbak.
America. Growth is slowing in China and tepid in Europe.
Bisnis, pengalaman Mas Edi.
Nah, dari lu dulu deh.
Sebuah proses yang relatif panjang.
ini di atas lima belas yang telah dihasilkan dalam budjet terakhir kami
Tapi buat saya ada kesan tersendiri mencoba aneka.
Tampaknya sedang terjadi nih sekarang, dan tentunya pemanggilan KU16 yang lagi hot juga.
Ya cuma segitu segitu aja gitu aksesnya.
Pada akhir pekan jumlahnya meningkat hingga 6.000 setiap hari.
Di keluarga kita tuh memang dari dulu sudah kental musik, kita nggak ada yang bisa main musik.
Ini dia si manis agak masam peyem Bandung.
Ntar gajinya bisa di up, di upin abu gajinya.
Pagar putih, kemudian dari depan tuh kayak rumah tua gitu loh.
Yakni seni penyeduhan teh masyarakat Tionghoa, Kung Fu Cha.
Dan secara teoretik ada dua teori.
Makanya cukup kehilangan juga, kehilangan Restu Dwi Purnomo ya.
Dan juga terima kasih untuk pengertian ini.
Yang ini merupakan tradisi dari para leluhur.
Kayaknya kemarin di grup kan lo yang paling kaget nih kayaknya.
Ruas jalan tol Dolok Merawan Sinaksak akan dibuka searah, yakni masuk dari gerbang Sinaksak menuju gerbang Dolok Merawan.
Di Instagram kan sekarang tuh. Raja TikTok gila. Gila tapi TikTok asik tuh. Lu coba-coba dah. Gue mau buat sih sama Abu. Apa tuh? Cobain, cobain Sam. TikTok. Santa Claus.
Satu, ya.
Karena mereka masuk senior gitu kan. Agassi mah gak masuk ya, Bu? Agassi mah tuh.
Lebih cepet Areza deh harusnya.
Meski hanya bagian kepala, daging ikan manyung cukup tebal.
Karena mereka membuat statement.
Di divisi merah pastinya sudah kita ketahui semua.
Satu Maret 2024.
Kecuali kebutuhan garam untuk industri kimia atau klor alkali.
Pak Bas ini kan juga panitia, Pak.
peraturan yang berlaku di dalam kajang dalam
Ada 12 lembaga yang melaksanakan hitung cepat di 2019 ya.
Mau makan malah dapat celotehan.
Ini juga menentukan besarnya atau banyaknya jumlah lapangan kerja yang tercipta.
Soalnya Mikir. Gak pernah ngechat gue, Cen.
Nah, tentu tradisi mudik juga tradisi yang sangat baik.
Bahkan Bank Indonesia pun mewanti-wanti kepada pemerintah dan stakeholder lainnya untuk menekan tingkat inflasi tersebut.
Tetapi salah satu juga yang ditunggu pasar adalah apa yang dijanjikan oleh calon pasangan nanti sebagai presiden dan wakil presiden.
Lu kok di Rockets ngeliat Russell Westbrook main kayak gitu sih, gue no hope pisan ya anjing.
Ini akan diratakan supaya tidak ada terlihat kesenjangan terlalu begitu timpang.
Kalau zaman dulu dalam bentuk perhiasan.
Terakhir nih, terakhir berarti ya statementnya. Yoi. Ini.
Sorry ya gue agak telat hari ini podcast, soalnya gue trauma.
Iya, dan sebenarnya info di awal kan sebenarnya kemarin gue kan ikut Zoom sama Augie gituan.
Secara persaingan menurut Abu sih.
Ngilangin stres, pusing, dan lain sebagainya.
Gelombang panas ekstrim menerjang sejumlah negara di Asia dalam beberapa pekan terakhir.
Menang dengan 10 kalah.
Kekah merupakan hewan dengan status vulnerable yang artinya memiliki resiko tinggi untuk punah jika penanganan keselamatan dan reproduksinya tidak baik.
Kalau misalnya tim tim lain mau beli, bener gak sih?
Dari cara pola kita bermain, itu juga udah sistemnya udah beda banget kan.
Kita saksikan bersama konferensi.
Lalu kewajiban utama seperti dana pendidikan anak seperti apa?
Singkong dan kacang ini bukan miliknya sendiri.
Nah di sini di PJ ini kayaknya belum cocok sama sistemnya atau gimana.
Lalu juga di DKI 1 di dapil saya.
Saya mau ke IBL apa segala macam.
Pertama adalah ketidakseriusan dari penyelenggara pemilu Indonesia.
Patriots juga guardnya gokil-gokil gitu kan.
Pasang penyelamat-penyelamat balawista juga di sini.
Kalau sekarang itu kan beda lagi.
Dengan membangun kepercayaan dan membangun kerjasama seperti ini.
Dan optimal usaha pemerintah kita.
Akhir April gue baca sih dia.
Oh, harus main big man atau harus main power forward, nggak pernah.
Kecuali kalau mereka punya timeline investasi yang jangka panjang.
Meski aneka rempahnya seperti bawang merah, bawang putih, cabai hingga santan tersedia.
Dan ini memang butuh support anggaran.
Tapi nggak ada tempat selain di rumah gitu.
Adit kini bisa berbuat banyak dengan tak hanya merawat luka dan menyambung langkah.
Jika Anda sudah menguasainya, Anda bisa mencoba wahana buka portal antar dimensi.
Ya, dulu juga ada ini Kak Rioni, Rioni Rahametan, Papua.
Pasalnya, kepadatan jalur ini lebih rendah dibanding jalur jalan nasional.
Ya, berhubung kita di tahun ini masuk di kelas etanol.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bekasi, Jawa Barat.
Bersiaplah merogoh kocek lebih dalam jika ingin menjelajahi banyak pantai di desa ini.
Hampir separuhnya didominasi lontong padang.
Ada aplikasi Peduli Lindungi yang akan kita pakai secara nasional untuk membantu menjaga implementasi dari protokol kesehatan ini berbasis teknologi informasi.
Tapi itu masih akan memungkinkan terjadi.
Kayak running formnya dia, kayak running formnya dia, kayak dribble dia, shootingnya dia.
Dan center juga apalagi pemain naturalisasi.
Tahu sebenarnya kan memang MK belum memutuskan ya.
Sarah, kalau misalnya kita bicara soal agenda hari ini,
Jadi memang mereka kewajibannya kan sampai S1 ya rata-rata. Jadi emang.
Adalah Mujianto, pemilik kebun Mamey Sapote di Kampung Miliran, Desa Taji, Kecamatan Juwiring, Klaten, Jawa Tengah.
Jadi sebagai contoh misalnya.
Itu pun dapat memicu terjadinya tsunami.
Dia jagain pemain asing di IBL.
Waktu itu kan 92 Indonesia udah mulai juara Olimpiade ya.
Iya benar, walaupun ya kadang suka ini terlalu memaksakan lah passingnya, suka misalnya apa nge-fake hand off gitu.
Kayak batuk, bersin lu deket-deketan gitu juga itu.
Tepatnya di underpass yang mengarah ke Jalan Rasuna Said.
Yaitu Menteri Pertahanan dan juga Menteri Koordinator Politik Hukum dan HAM Profesor Mahfud.
Setelah itu tambahkan santan kelapa.
Dan 14 tahun tuh masih banyak-banyak bercanda lah.
Rencananya kan rumornya IBL mulai di awal tahun kan.
Untuk Pak Jaksa Agung, ini kan.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan pihaknya akan mulai menyusun strategi untuk hidup berdampingan dengan pandemi.
Lu tag ke si Kevin ya kalau udah naik nih.
Terbukti, kini Elton mampu menembus pasar dunia kerja.
Apalagi kalau kita buat tadi disebutkan di atas trotoar ya. Ya.
Pemerintah melalui Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM.
Sebelum masuk ke bahas topik yang lain.
Makan nasi lemak jangan lupa ke Malaysia.
Oke, berdasarkan SK nomor 495 tahun 2020.
Toh saya tidak akan bisa ditelusur.
Jadi kalau dengan Indonesia saya melihatnya terlalu jauh.
Diketuai oleh Almina Kacili, kelompok ini mendapatkan penghasilan 40 juta rupiah pada panen sasi tahun lalu.
Karena kondisi masjid yang kurang memadai.
Adit berharap kedua program sosial itu bisa berkelanjutan.
Karena waktu game pertama itu kita lawan DKI, first game-nya.
Ada orang lain yang menganggap keseimbangan ini terlalu sulit untuk dipertahankan.
Kini usaha yang dirintis oleh kakeknya pada tahun 1993 kembali bangkit dan mulai dibanjiri pesanan.
Apalagi lu liat gak sih penampilan dia kemarin di PON yang lawan Banten itu?
Cuman Enggak, cuman gini. Berarti dia jago banget ya?
Ini belum termasuk sambal tambahan loh.
Satu hal yang tadi disampaikan juga oleh Mas Elvan.
Ratusan calon penumpang terlihat memenuhi ruang tunggu.
Tak hanya cita rasa, yang membuat pembeli tertarik untuk menikmati makanan di warteg ini adalah.
Kan keluar rilis-rilisnya.
Apa ya, persaingannya lebih ketat jadi.

Worth it, tapi menurut gue ya kan porsinya di Pasifik kan mungkin nggak terlalu gede ya, maksudnya secara scoring juga kan nggak terlalu banyak kan Pasifik kan setiap game kan.
Istilahnya kalau di Mahaka itu kasihan mereka jadi makin kayak ke penjara gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Semoga juara tahun ini.
Saya kembalikan pada moderator. Terima kasih.
Desainnya ada, yang bantuin.
Karena air dibutuhkan ribuan warga di enam desa.
Oke, kita bergeser ke nomor 2. Tadi Anda sudah sedikit sebutkan begitu ya.
Dulu di Bandung tuh ada klub renang namanya Aquarius.
Apakah di SD, apakah di SMP, sekolah lanjutan, apakah di sekolah kejuruan.
Kan memang sekarang kan bulu tangkis sudah berkembang.
Selamat pagi Mbak Prita, bagaimana kabar Anda?
Jalan Proklamasi, Jalan Pramuka, Jalan Pemuda,
Apakah akan terjadi kesalahan yang sama?
Sekarang kan makan aja beli, Pak.
Yang melakukan itu dia tahu anatomi sama fisiologi otot-ototnya nggak gitu.
Tekan mesin agar adonan getuk pisang menjadi padat, tidak berongga.
Dan pilihlah wahana permainan yang sesuai dengan kemampuan dan usia anak.
Atau 9 tim gue lupa yang udah dicek.
Tapi mungkin kita bermain sama siapanya sih itu yang buat kita lebih naik level. Oke.
Baru habis juara loh.
Kebakaran memang membawa luka yang
Saffron disebut sebagai rempah termahal di dunia karena langka dan cara penanaman dan proses panen yang rumit.
Tapi di satu sisi gue tuh harus mengerem orang itu.
Satu-satu ya. Yang jaring apung itu sebagian besar saya dengar ya.
Perbanas itu setahunan ya, setahunan. Habis itu udah mau hampir selesai.
Kalau gue. Iya. Nggak terlalu lamaan juga. Ya, tapi Iya.
Menciptakan lapangan kerja seberapa banyak dan sektor apa yang sebetulnya diarahkan untuk lebih banyak menciptakan lapangan pekerjaan.
Luar biasa ini kita syukuri.
Pekerjaan pembangunan jalan tol sepanjang 65 km ini belum selesai 100%.
Dikeluarkan oleh pasien berkisar antara 5.
Gempa bumi dengan magnitudo 7,6 mengguncang Jepang di hari pertama tahun 2024 kemarin di prefektur Ishikawa.
Persoalan upah minimum juga dinilai turut mempengaruhi langkah perusahaan yang kemudian memutuskan melakukan efisiensi dengan PHK.
Maksudnya dia harus milih timnas senior atau timnas muda.
Secara tidak langsung kalau mengkritik kebijakan luar negeri Pak Jokowi.
Dan selain itu kita juga melihat ada ekonomi negara berkembang di sini.
Gilaan ya di Ragunan ya? Iya, di Ragunan lebih gila lagi latihannya.
Terutama bahan baku untuk sepatu ya.
Yang terendah sekalipun gitu ya.
Tapi boleh juga ya pengalaman lu ya.
Dari mulai suhu hingga aroma ruangan ini memang beda.
Tapi setelah nanti masuk kepada pengaturan mudik kan itu akan dibatasi itu pengaturan barang.
Aku pernah di WA sama media gitu kan.
Dan 50% tidak dapat kembali bekerja.
Mengatakan pihak mereka memiliki daftar tunggu 200 ribu orang.
Ada juga yang suka dengan bullshit-bullshit kita anjing.
Dan kalau ngomongin operasi terutama di lutut.
Hasilnya gila loh dia di.
Sejak akhir Agustus lalu, telah terjadi 323 kasus gagal ginjal akut progresif atipikal.
Untuk mencari pendapatan yang lain. Nah, kalian udah dicoba nyari rongsok, jualan makanan.
Titik balik lah menurut gue di SEA Games kali ini.
Misalnya ada orang dari Afrika.
Dan itu bumbu ini meresap sampai ke dalam. Menurut pengunjung, harga di rumah makan ini sebanding dengan rasa yang diberikan.
Kini, Suparmi harus rutin merawat lukanya setiap hari.
Intel Corporation mengatakan perusahaan yang ingin mengadopsi AI dalam proses bisnis.
Apa tuh maksudnya Kesatuan Bogor tuh apa?
Terus jadi antara rasa takut sama nginget si clue di awal tuh jadi buyar semuanya gitu.
Itu bagaimana penyediaan snack ataupun fungsi minuman untuk para pemudik.
Kacung orang-orang gede. Cuman saya harus jelas buat siapa.
Permainan. Semuanya berada dalam ruangan, jadi nggak usah takut kepanasan.
Ya mungkin naturalisasi sudah dilakukan dengan baik.
Pertama, Sawarna itu dari bahasa Sangsakerta.
Tapi jadi ini ya, maksudnya kalau misalnya kayak tadi ide lu yang misalnya perempat finalnya best of three.
Tak mengherankan jika Sumba ditetapkan menjadi salah satu lumbung pangan Indonesia.
Apakah PAN akan sangat gencar sekali mendorong Erick Thohir sebagai cawapresnya Pak Prabowo?
Sejak awal ketika Pak Jaksa Agung bersama saya didukung oleh BPKP, BPK.
Berhubungan dengan prediksi cuaca dari BMKG.
Kita lihat Ibu di Jakarta sudah dimulai uji coba tatap muka ya.
Melalui pendampingan yang intensif, Pertamina turut berkontribusi menyediakan beragam alat-alat kerja pertukangan.

Di Mangkunegaran itu memang tidak ada adat. Jadi
Adiani dulunya bersekolah di sekolah dasar ini.
Tapi ternyata ada sedikit penurunan sebenarnya ketika di PON Papua.
Karena memang compulsory ya.
Dan kita ada salah satu pemain naturalisasi yang benar-benar solid menurut aku.
Begitu.
Privacy sebagai kepentingan individual.
Atau presisi dengan hasil real count.
Kita akan banyak melihat, menemukan arsitektur lokal.
Karena kita memang recordnya lewat aplikasi Zoom.
Ya, Ganip mengaku dirinya akan melanjutkan sejumlah program kerja.
Soalnya kalau kita model-model Prosper kan.
Tapi kesejahteraan setelah pensiun kan.
Baru aja selesai dimenangkan oleh NSA Mountain Gold.
Si Dwight Ramos kalau nggak salah. Berapa poin gitu? 20 ya? 20 sih seingat gua. Dan kemarin ini.
Dia dimajuin ke window 2 otomatis.
Harus ada inisiatif yang bagus kalau menurut saya.
Banyak manfaatnya dan ini salah satu bagian dari terapinya atau pengobatan untuk
Ini rumor apa udah pasti nih? Udah pasti berarti ya?
Dr. Izzy Smith, seorang ahli endokrinologi yang berbasis di Sydney.
Khusus. Yang paling bawah lah istilahnya ya.
Jadi nama yang sungguh-sungguh baik.
Baginya, menumbuhkan kecintaan dan rasa peduli turis akan hewan berbulu hitam dan putih ini sudah cukup.
Serta 60 sampai 80 kg pulut.
Profesional tapi maaf ya gitu ya, kayak
Ketiga. Mungkin dari saat aku kepilih aja waktu beasiswa itu mungkin udah.
Ada netralitas dari para menteri.
Oh, diancam ya, lucu juga nih.
Di putusan Rapimnas Partai Gerindra.
Nggak, soalnya kalau di Papua kan emang kalau nggak salah gue di sana tuh emang banyak yang jadi polisi juga ya, Le ya?
Nggak tahu Kemarin tahu tuh.
Kalau suara tidak sah dimasukkan ke
Lanjut, bumbu dan air yang telah digunakan untuk membuat bebek ungkep jangan dibuang.
Kayak Oki Wira masih di West Bandit segala macam.
Serta mengambil ujian sertifikasi khusus di bidang fotografi bayi yang baru lahir.
Now, rising rents, Mr Speaker, are another big part of the inflation.
Paguyuban Ontel Yogyakarta atau Pojok.
Jadi tadi saya pesan yang versi lengkap, jadi ada daging nih, bisa dilihat dagingnya banyak banget nih.
Mereka ternyata di India tuh pakai canting juga, Mas.
Ya, 3x3 ada 8 nama yang dipanggil ke tim nasional.
Mentega, gajah, dan putih.
Selain di Bukit Duri, pembangunan sumur serapan juga dilakukan di atas trotoar di sepanjang Jalan Jenderal RS Sukanto, Kanal Banjir Timur, Jakarta Timur.
Nah, ini respon dari Bang Reza seperti apa?
Dan baru dapat MVP lagi. Nah.
Kemudian Joko Widodo adalah juga sosok presiden.
Jadi kalau sebenarnya pertanyaan saya gini dok, saya main basket nih dok, kan dokter ini dokter basket. Iya.
Yang diantar orang tuanya dengan cara begini.
Dan juga nantinya saya harus melepaskan alas kaki karena warga-warga di Kampung Kajang ini tidak menggunakan alas kaki di dalam.
Jangan sampai tracingnya sudah tidak ada.
Filipina takut kan bukan dari timnas.
Dia kelihatannya sih cukup bangga dengan Ilkom sih.
Ketika penghitungan manual dan juga penginputan data manual itu terjadi.
Tadi tidak begitu banyak aktivitas warga yang saya lihat.
Udah agak berat Cen kalau ubah set play ya.
Setelah dikupas, jeruk adas duku warna dagingnya merah, sementara jeruk srinyonya berwarna pucat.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
Wow. Yakinkan api padam dengan apa? Tahan dulu. Tahan dulu beberapa detik. Lihat asapnya udah putih. Oke.
Lalu juga makanannya, hidangan lauk pauknya juga fresh semua. Itu sih poin plusnya di sini.
Ayah kandungnya di Penjaringan, Jakarta Utara pada Rabu 13 Desember.
Ini kan era pandemi artinya kan era belajar yang baru, Pak Pandu.
Namun sayangnya, sepeda listrik ini banyak digunakan oleh anak-anak secara bebas di jalan raya dan tentunya ini sangat membahayakan.
Yang lebih menarik perhatian bagi orang tua sekarang adalah
Namun Carly mengatakan ada inisiatif lain dalam anggaran tersebut.
Kita mendorong semua persoalan dan persoalan dan penyelesaian sengketa terkait pemberitaan itu kan menggunakan mekanisme yang sudah diatur dalam Undang-Undang Pers.
Susunan lapisan ini ditutup dengan varian puding lainnya.
Nah, ini yang saya kira juga akan menjadi sorotan sorotan yang cukup strategis.
Ini yang rebus biasa, telur bawang, ada oven panggang, pindang, bakar, ada 5.
Ketemu di airport ya pakai celana pendek, pakai sendal, gitu, padahal dikawal Paspampres.
Menanggung yang lebih tinggi secara rasio dibandingkan bank-bank besar.
Yang memang sudah bekerja sama dengan Kementerian Kesehatan.
Bisa berlaku untuk selamanya. Namun
Jangan nabrak-nabrak ntar warnanya.
Dan itu kan prapon itu bukan acara yang dadakan menurut gue.
Saya sudah bicara dengan panitia juga anggota PBC, sebaiknya diperlebar.
Nantinya dimulai bulan Oktober akan operasi penuh.
Dan memastikan bahwa pihak pihak yang menjadi penyelenggara.
Tasting cup dibalik di atas sniffing cup untuk menghangatkan tangan.
Tidak mungkin 100% tatap muka dan belum memungkinkan untuk itu.
Terus pagi latihan, siangnya kuliah.
Karena biasanya teman-teman media di setiap kabupaten kota itu.
Doni, warga Kelurahan Sudimarajaya, Tangerang Selatan ini belakangan sibuk mencari oksigen medis untuk ibunya.
Hingga kuli panggul sudah mulai mengais rezeki.
Tulangnya itu menjadi lebih kuat gitu.
Tapi kalau diusir dengan air, ya kita nyerah lah.
Dia berpamitan dengan istri tercinta, Titin.
Wilayah mana saja Bu yang harus diwaspadai yang tren curah hujannya diprediksi cukup tinggi atau dengan intensitas yang sangat tinggi, Bu?
Sini pun terbilang sultan loh, Rp75.000.
Gugatan juga terkait dengan salah satu partai politik.
Nah, maune ya anak cedingan apa lah.
Si Derek sama Yuda nih kayaknya.
Oke, kalau perbedaan dengan silat, silat sebetulnya lebih terlihat fleksibel dan dinamis.
Tidak lagi menggunakan BBM yang didasarkan pada energi fosil.
Entah gurunya jalan-jalan dapat gratis, atau dapat income dari pungutan itu.
Nah, kalau ice bathing itu durasinya berapa lama tuh?
Partai Bulan Bintang di Provinsi Aceh.
Saat musim kemarau, apakah pengurangan penggunaan listrik itu setiap hari atau berapa lama sekali? Setiap
Jadi sudah lama dibicarakan dan saya kira sudah lama juga kita menduga bahwa satu ketika harus menempuh jalan yang tidak nyaman ini.
Di kota saya tinggal di Bergen, Norway ini.
Terus Arki pelan pelan tahun depan.
Maka idealnya kalau mau mendapatkan waktu yang paling nyaman.
Dengan PDI Perjuangan sampai membentuk tim teknis.
Dan juga pemain di pertambangan ini?
Dan berkaitan dengan hal apa disangka dengan tindak pidana korupsi.
Pembangunan infrastruktur untuk meroketnya perekonomian memang tak bisa dihindarkan.
Hingga betul-betul padat dan bisa dikemas.
Jadi sebetulnya dari dulu kala ini masyarakat itu sudah melakukan secara sporadis.
Menjadi prioritas untuk kebutuhan medis.
And being able to continue to have a roof over my head.
Ya itu ada orang-orang Bandung lagi yang denger kan.
Dibandingkan dengan pemilu-pemilu sebelumnya.
Tentunya kita tidak mengharapkan hal itu terjadi.
Nah, nggak tahu tapi berapa kali emang gagal terus gitu.
Mereka dengan setia menawarkan dan menjaga sapi-sapi untuk ditawarkan kepada pembeli.
Kalau pertandingan tuh gitu ya.
Kedai ini menyajikan beragam menu spesial yang berbeda setiap harinya.
Hubungannya baik, komunikasinya sudah baik.
Untuk perpanjangan hidupnya sehari-hari di dunia nyata.
Selain itu memang kalau kita lihat beberapa data yang keluar gitu ya di Amerika.
Jadi nanti mereka apa namanya berinvestasi asalkan tidak terlalu pendek ekspektasinya. Kalau ekspektasinya.
Cuman kalau Jadi inti masalahnya ada di mana menurut lu?
Apa saja dampak dari mundurnya Mahfud MD ini kita langsung tanyakan bergabung malam ini melalui sambungan daring.
Iya, soalnya kok kalau setahu Abo, pelatih-pelatih tuh biasanya maunya di zona nyaman aja.
Lantaran dirinya dianggap berbeda.
Tapi medannya luar biasa.
Nah ini terakhir nih. Setuju.
Yang dianggap bisa lebih pragmatis.
Benar, benar. 3 hari lagi menuju ke akhir Maret.
Aduk. Kita diamkan terlebih dahulu. Kita nyalakan kompor. Apinya kecil aja.
Yang bisa disimpan dalam keranjang atau digantung.
Nah, Mas Angga ini latihannya 80 persennya hard, apa, gak easy.
Supaya yang pertama selain regenerasi.
Maaf, beliau merasakan tidak?
Rosi menambahkan terdapat teknologi baru yaitu liquid smoke atau asap cair.
Bukan lembaga survei abal-abal.
Kita tidak temukan bukti yang sangat meyakinkan.
Perlu melewati badai Omikron atau.
Sama lah kayak kita kurang lebih.
Jadi sejak awal ketika dibuka oleh moderator, debat kandidat dimulai, semua paslon sudah mulai saling ngegas, sudah memberikan fakta-fakta dan menuding capres-capres yang lain adalah mereka yang tidak kompeten dalam isu ini.
Itu ada perbedaan dan persamaan nggak?
Ribuan durian lokal yang berada di festival ini mayoritas didatangkan dari Desa Gempolan.
Mungkin karena kita bertahun-tahun selama ini kalau Lebaran hari pertama sering di rumah ya.
Tapi kalau gaya hidupnya mungkin bisa diatur.
Meski tema pertahanan adalah battle zone-nya Prabowo, bukan berarti nantinya Capres nomor 1 Anies Baswedan dan Capres nomor 3 Ganjar Pranowo tidak bisa memberikan perlawanan yang berarti.
Dan memang untuk penukaran tiket sendiri tidak ada.
Saat membawa makanan dan minuman yang dibekali orang tua tidak boleh dibagi kepada orang lain atau temannya.
Maka mekanisme penyerapan tadi ya untuk mereduksi senyawa-senyawa polutan itu juga bisa berlangsung.
Berbeda sekali dengan keadaan beberapa bulan yang lalu.
Islamic Council di Norwegia memutuskan bahwa untuk.
Di gedung Museum Naskah Proklamasi.
Artinya ia di sini sebagai Menko Polhukam.
Ya, dan Persepi sedang melakukan itu.
Paslon nomor 1 dan nomor 2 ini saling ramah tamah dan tidak mau saling kritik secara terbuka, Mas.
Kalau dari sudut pandang saya akan melihat dari sisi resiko cedera gitu ya.
Seperti kebanyakan orang, ternyata petugas pemadam pun
Aduk.
Petirtaan Jolotundo dibangun pada 977 Masehi oleh Raja Udayana.
Beras ketan memiliki bentuk yang lebih gemuk dan pendek.
Nggak ada negosiasi politik semacam itu gitu.
Yang jelas gue akan membandingkan timnas ini dengan Rivaldo Tandra ya.
Jadi di sela-sela tantangan ekstrim merawat terowongan air.
Iya. Knockoutnya lucu lagi ya?
Kalau politik kita adalah politis bebas aktif.
Semoga Ingramnya juga makin gacor.
Kawasan adat ini dibagi menjadi dua bagian.
Di tempat lain tidak bisa hidup.
Oh iya, itu yang gue nonton di DBL juga tuh ada namanya Bang Yopi ya namanya ya? Iya, nah.
Ketika kamu ngelakuinnya udah maksimal.
Kayak apa ya, kayak disambar petir kali ya.
Hari sampai tanggal 6 kalau misalnya mereka masuk sampai final gitu.
Kemudian di tengah itu adalah untuk komunitas Yunani Ortodoks.
Nah itu kan posisi, itu lu posisi lu paling tinggi atau gimana tuh waktu SMP tuh?
Artinya dilatih juga soft skill-nya, leadership-nya, kepemimpinannya, public speaking-nya gitu.
Dan kita akan masih pantau terus.
Kulit kerang yang akan diproses jadi karya seni harus dibersihkan terlebih dahulu.
Layanan racik nama dan jenama itu awalnya.
Itu dia kan Indonesia Patriot cuma kalah 2 kali.
Tapi sepanjang belum ya jangan dulu.
Tapi kalau atau kalau main bola kamu jadi winger aja deh yang endurance-nya lari-lari terus gitu.
Di Desa Kabuaran, Kecamatan Kunir, Lumajang.
Nah itu 7 poin itu bener bener Brandon semua yang ambil.
Ya, kita lihat saat ini ya mungkin yang paling ada jelas.
Tapi di sisi lain kita juga berharap herbal-herbal ini juga bisa benar-benar membantu mereka yang sedang berjuang melawan COVID gitu.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk Indonesia.
Gara gara ada beasiswa Satya Wacana ditawarin kan.
Biasanya kondisi surut dan bisa ditanam teh bisa berapa bulan tuh?
Ya kebetulan ya anak-anak suka nasi goreng.
Karena memang tidak ada tadi ya yang disampaikan oleh Mas Kurnia berbeda.
Jangan lupa tambahkan daun pandan di bagian bawah ya.
Dan nantinya itu dapat meningkatkan perekonomian warga desa.
Keduanya masing-masing punya ratusan pohon jeruk pamelo yang ditanam di lahan di dekat tempat tinggal mereka.
Dan itu justru malah berbahaya gitu loh.
Akhirnya memastikan diri dia pindah ke Bima Perkasa.
Zamannya Cio, Kak Andre, sama Papen, sama Anthony.
Peralihan karir Aleza gitu kan.
Pulang ke Indonesia, tolong bantu saya. Saya di sini difitnah terus sama anak-anak majikan saya.
Jadi untuk anak sekarang mah gak usah takut lah.
Atau dari sisi fiskal dan sektoral,
Selain oseng mercon ini ada juga ceker Brebes.
Sejak pagi, warga Desa Trawas sudah sibuk membuat tumpeng untuk disajikan saat ritual ngunduh banyu di Sumber Macan.
Meski begitu, tak ada pantangan untuk kaum perempuan yang ingin melakukan proses tersebut.
Mungkin Widhi bisa satu langkah di depan Yuda untuk masuk ke timnas ya.
Itu akan sangat terbebani dengan wisuda harus bayar lagi, studi tour harus bayar lagi.
Kita terpaksa harus pindah.
Yang tidak sempat diselamatkan Basri.
Ketika ukurannya sudah mencapai lebih dari 10 meter atau diameternya lebih dari 35 cm,
Pada pemilu 2024 banyak yang meragukan hasil survei dari beberapa lembaga riset.
Untuk mempersiapkan pameran di area 2000 meter persegi ini,
Mereka mendapat tekanan di dunia nyata.
Ini memang sudah di atasnya baku mutu, tapi kemungkinan ini terjadi proses alami, proses adanya tambahan unsur-unsur hara dari tanaman itu tadi.
Bisa jadi ini FIBA Asia Cup nanti.
Sepertinya ini membuat anggaran adalah salah satu tahap yang paling penting.
Tentu itu bagian dari dinamika yang dilakukan di dalam tubuh Partai Golkar.
Karena dia tidak dianggap jadul, tidak nantinya tidak dirundung oleh teman-teman sekolahnya.
Manggil, iya dia gini-gini, tapi tetap mantau dari belakang.
Senyawa BPA yang terdapat di wadah plastik dapat tertransfer ke dalam makanan dan minuman.
tapi juga ada aktivitas ekonomi di sana.
Jadi Gary Jacobs tuh satu sekolah sama gue dulu.
Gak dapet statistik. Tapi di situ kayak ngerasa.
Beberapa vapers mengaku menghabiskan rata-rata 200 ribu per bulan.
Pak Bas menilai sosok Mas Kaesang Pangarep sebagai anak muda Indonesia nih.
Walaupun bawa bolanya menurut gue.
Nah, sampai hari ini kita juga belum mendengar ada rekomendasi.
Kemudian nanti pasien tersebut diberikan rekomendasi oleh dokter yang bersangkutan.
Jadi emang aku tuh tahu dari orang semuanya, dari basket.
Di antaranya adalah mungkin panjang dan juga bobot berat dari rangkaian kereta api itu sendiri.
Ada yang imaterial. Itulah privacy.
Ini yang bisa saya temui di pasar-pasar tradisional, tapi ini ada ikan-ikan yang nanti akan dibesarkan.
Dari manajemen sepak bolanya.
Yang masing-masing memiliki lebih dari 500 ekor bebek.
Gufron merupakan wakil ketua KPK yang tengah disidang atas dugaan pelanggaran etik.
Waktu saya kuliah diajarkan sama dosen saya.
Iya, lebih suci lagi setelah disucikan oleh pendeta kita.
Semenjak suka basket itu udah dibikinin ring basket di sebelah rumah gitu.
Tapi mengikuti fenomena pertumbuhan awan-awan hujan yang tidak mengenal batas administrasi. Seperti itu.
Selalu mendukungnya untuk pulih dari trauma yang dialami.
Mari kita sambut Bro Hengki Lakai, bro.
Karena 54 negara saat ini sudah mempelajari.
Saya juga menemui Rudi Brata Manggala, warga desa Paku Alam sekaligus ketua paguyuban Keyep Bodas, lembaga yang mengadvokasi warga.
Karena kita konsumsi kalsium, tapi kita nggak loncat, kita nggak high impact sport, itu kalsium yang masuk ke dalam tulang kita itu akan sedikit dan tulangnya nggak jadi kuat gitu.
Bisa tiba-tiba ke Salatiga ada yang ngajak atau gimana?
Berulang kali perencanaan penembakan.
Langkahnya seharusnya, Mas Kurnia?
Tapi kalau memperhatikan dengan dinamika perkembangan pendidikan yang ada di zaman sekarang.
Dan 4 tim tadi udah kita sebutin.
Karena mungkin teman-teman karyawan yang bekerja di pabrik.
Padahal kita buka belum tentu ahlinya, tapi impresinya baik, itu langsung jalan itu terbuka.
Itu pernah satu-satunya pemain yang di luar pelatnas yang diseleksi untuk ikut Thomas Cup.
Jadi ini sama persis lah kalau kita melihat di Ponzi atau di MLM.
Karena apa? Jarang-jarang gitu mereka berkompetisi di satu lapangan dari beberapa beda-beda level gitu.
Tiga statement dari kita, nanti Aa tinggal jawab setuju, kenapa alasannya kumaha.
Dan apakah Anda bisa mengulasnya lebih dalam lagi?
Anak udah semua makan Singapura, kayaknya sekarang siap-siap untuk
Dulu saya pas ke Korea, wah kayaknya seru nih.
Tapi kalau gue lihat anak anak sekarang ya yang timnas elit muda sih.
Jangan sampai kemudian membuat masyarakat semakin kecewa.
Berikut hasil survei yang dilakukan pada 22 sampai 31 Maret tersebut.
Ini gue nggak tahu kenapa. Kalau dari beberapa orang yang nggak bisa gue sebutin namanya.
Intinya pasti ada yang sebagian.
Dan dibawakan oleh Tia Arda untuk SBS Indonesian.
Bakalan jadi inceran klub klub.
Nama ini diambil dari nama almarhumah putri Reinhard, yaitu Mahena.
Ikut dalam workshop ini membuat batik itu.
Istirahat bergantian menjadi salah satu cara.
Tapi kalau buat yang nyantai-nyantai kan mesti dibikin jalur sendiri.
Ya, saya kira secara tradisi leluhur nenek moyang.
Ya, jadi dampak dari KJA ini, Mas, itu akan terasa jangka panjang.
Lebih dari 6 miliar dolar digunakan untuk investasi perumahan baru dan tambahan 1 miliar dolar disalurkan ke negara bagian dan teritori untuk perumahan baru.
Seandainya ketika memang ada warga negara Indonesia yang terluka atau bahkan meninggal dunia.
Dan ini belum menyeluruh dibuka oleh pihak.
Sampai di tanggal 1 Mei.
Tadi empat sisi saya sudah diajari oleh masnya.
Sebelum itu gue sekolah di Amerika dulu.
Gue melihat Hang Tuah masih punya chance yang cukup besar ya dibanding Borneo sebenarnya, karena mereka.
Rumah makan ini dilengkapi dengan area bermain anak hingga ruang VIP.
Ada 4 desa lah, 4 desa kira-kira.
Agar mereka semua menjadi orang terhormat.
4 tahun. Yang ada yang nomor tiga 5 tahun.
Penasaran juga nih, maksudnya karir basketnya dari awal sebenarnya gimana kan?
Jadi pada saat perendaman itu akan tumbuh bakteri-bakteri asam laktat di situ, Mas.
Ini bapaknya pada nonton di belakang.
Saat dimulai saya tidak boleh berbicara ya.
Tapi kayaknya kita ada.
Sorotan KPAI bagaimana Bu soal itu?
Kita undang Mas Kang Taufik Hidayat ke sini ya.
Kalau panjang, itu harganya Rp125.000.
Pandangan terkait dengan berbagai agenda agenda bersama yang harus disusun.
Di situ kayak, aduh gue kok jadi yang gue yang ter ini.
Makanya sekarang sebelum lolos tuh.
Jadi seakan-akan gue ngecengin mereka.
Kita idenya mungkin apa ya, merespon keadaan zaman sekarang.
Pendaftaran Citayam Fashion Week sebagai merek menuai kritik, tak sedikit yang menganggap ini sebagai bentuk komersialisasi berlebihan terhadap ruang ekspresi.
Nah, sekarang saya udah sampai di studionya salah satu music producer ternama tanah air.
Jadi dulu saya ikut, saya kan 2016 PON.
Ya, untuk bantuan logistik rencananya melalui jalan darat.
Yang dikatakan Pak Dirman tadi adalah mengenai bagaimana mereka-mereka itu bisa terlindungi, Mbak.
Beberapa komunikasi sudah dilakukan oleh simpul-simpul masyarakat.
Nggak kalah spesial. Kita mau bahas topik yang sebenarnya lagi hot juga nih.
Pak Zul sudah memegang mandat yang begitu kuat.
jadi satu dua juta rumah dan unit yang dibangun oleh dua ribu tiga puluh
Tepatnya di Jembatan Jalan Raya Serang pada 1 Desember.
Untuk merasakan aura mistis dengan iringan tembang Lingsir Wengi.
Jadi dia biar matang, biar ini gampang terbuka.
Para polwan ini juga membagikan paket sembako.
Seperti rekam jejak dan juga integritas.
Bukan berarti dia tidak menjadi yang terbaik lah.
Di area live sketchbook, Anda juga bisa mewarnai gambar yang sudah disediakan.
Dan juga Idul Fitri nanti akan dibuka, Idul Adha akan dibuka, dan.
Bayangkan kalau kebocoran data itu ada di sistem pemerintah.
Memiliki tiket, kemudian tertib datang sesuai dengan waktunya, maka harapannya antrian.
Oke, Mas Ubaid, saya sama Mas Ubaid mungkin dulu di masa kecilnya cukup relevan ya.
Kemudian kita ditarik menggunakan alat snorkeling.
Jadi ini proses menghilangkan ini ya.
Kita bentuk lembaga, itu lembaga yang nantinya bisa menyelesaikan sengketa kita harapkan di luar pengadilan.
Untuk rokok elektrik cair, sistem terbuka dan tertutup akan berdasarkan mililiter.
Sebagai Anda sebagai wakil dari pengurus besar esports Indonesia, bagaimana melihat kesempatan emas prestasi yang ditorehkan oleh putra-putra terbaik bangsa ini?
Lalu memang ada opsi untuk yang bersangkutan, jadi 2 bulan yang lalu, 3 bulan yang lalu.
Dengan saus sambal kita tata di atasnya.
Jika Anda menjadi pihak luar yang menyaksikan kerabat Anda terjebak dalam toxic relationship,
Betul-betul dijagain setiap titik-titik kemacetannya.
Pak Tauhid, saat ini BI rate sudah di 4,5.
Kenapa masjidnya tidak kuno seperti Masjid Bayan kuno?
PH yang netral menunjukkan air bisa diminum, tapi bukan berarti langsung diminum.
Untuk tidak mudah mengambil modal awal investasi.
Ini kan kalau mau jujur hanya sebatas visi misi yang template.
Mas Ibun, ingat nggak konten pertama kali yang Mas Ibun buat? Apa, kapan?
Bayangin sekarang di musim corona ya.
Kalau udah rampung di saat usia.
Untuk aneka pangan sebanyak 500 ribu ton.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Itu akan menimbulkan mungkin biaya administrasi.
Bagaimana tadi argumentasi yang dilakukan disampaikan oleh Mas Uki?
2 tahun nggak ngerti mau apa.
Mata air dari Gunung Penanggungan juga membawa berkah bagi sektor pariwisata.
Hingga saat ini tidak ada informasi mengenai adanya WNI yang menjadi korban meninggal.
Titik titik baliknya Bali.
Maksudnya itu guard-guard yang berkelas lah semuanya gitu. Jadi.
Tapi yang pasti saya sudah tunjukkan trauma yang valid dialami oleh Bu Vena.
Gila, ini kalau misalnya kayak begini terus yang ada malah ngerusak.
Yang itu menjadi tempat untuk praktek ya.
Tapi udah bersyukur lah.
Singkong direbus di dalam panci berukuran besar selama kurang lebih 40 menit.
Sedangkan pemain asing biasanya di draftnya barengan sama pemain-pemain rookie kalau kemarin kan.
Kalau anggaran pendidikan itu diambil 20% dari APBN.
Disampaikan ada perpanjangan masa jabatan presiden.
Dan kemudian Joko Widodo, Jokowi kemudian Presiden Jokowi kemudian.
Tapi kelapanya bukan kelapa muda yang kita beli langsung nih ya kan di tukang kelapa.
Kenapa berani sekali untuk memberikan komentar komentar pedas di ruang digital?
Dan apakah ini layak untuk dijual atau tidak.
Atau juga dari Jalan Poros juga bisa akses kafe ini.
3 tahun beruntun, masuk DBL terus, final terus West Java.
Oleh karena itu besok saya berharap Pak Ganjar Pranowo itu.
Saat hendak pulang ke kandang, sejumlah bebek tidak mau menepi.
Think are really crucial for a future prosperous and multicultural Australia. Itu adalah suara Carlo Carli, ketua kelompok nasional yang mewakili warga Australia.
Dalam upaya-upaya penyelesaian pelanggaran HAM di Papua.
Gimana lu? Tim baru suruh bayarin kontraknya.
Sedangkan Bumi Borneo itu besok ketemu Hawks di hari Senin.
Pada perayaan Hari Raya Idul Kurban.
Itu kalau gue ngeliat sih kompetitif banget sih, mereka bagus-bagus banget ya si Raven.
Dan hal ini juga sejalan dengan agenda internasionalisasi bahasa Indonesia.
Pelatih kita tuh kakak ini Tri, Kak Tri.
Pedas nyelekit seperti cabai, tapi walaupun cabainya ada, tapi kita lebih banyak rempah yang hangatnya gitu.
Sampai 400 porsi mie bisa habis terjual setiap harinya.
Gue megang bener-bener anjing minyaknya.
Baik itu perhiasan, kita tinggal datang ke pasar-pasar tradisional.
Nah, di PPWP ini baru kelihatan dengan latihan yang bisa dibilang program yang jelas, ya kan.
Di kawasan gua-gua di Spanyol.
Kalau dari gue, mereka sudah sekarang mereka sudah merasa nih kehilangan Nuke Trisaputra sih menurut gue ya.
Kami tidak bisa merawat mereka seminggu.
Dinas Pertanian dan dinas-dinas terkait lain.

Ada kesempatan ditawarin dia jadi tim.
Gue dipercaya jadi ambasadornya Impact untuk Indonesia. Yes.
Kedua, klub-klub yang ada jadi sulit buat ngedeketin, sulit buat ngerekrut juga.
Tambah LeBron, tambah AD.
Ditambah lagi dukungan dari seluruh kader PAN di seluruh Indonesia.
Dan tekanannya lebih stabil sehingga cukup aman diberikan pada pasien COVID-19.
Yang penting lo sehat selalu.
Gurunya, kepada orang tuanya. Orang tua siswa itu agar memahami.
Oh iya, tahun depan ke Spurs.
Di FIBA Asia Cup Windows itu akhir November nanti ya.
Kali ini juga tidak kalah spesial ya. Yoi.
Tapi lu sendiri tuh ada ikut klub gitu gak sih?
Jangan sampai negara ini mengalami kemunduran setelah kita melewati reformasi yang sudah sangat jauh ini. Begitu.
Ternyata nasi yang ditaruh di etalase rumah makan sudah habis.
Sebenarnya kelemahan Widhi itu kan sebenarnya ada di shoot.
Dia punya spot-spot yang istilahnya.
Sajian mie dengan level kepedasan tertentu belakangan menjadi viral, terutama di kalangan anak muda.
Pembeli bisa memilih penjual nasi goreng yang paling sesuai dengan lidah mereka.
Ya, gitu. Keren banget ya pokoknya itu.
Tapi lu pas lagi Iya, pas lu lagi SD itu kan lu tinggi. gitu.
M kasarnya gitu kan. 2M, 2M, terus dia belum si Prawira bayar sisa kontraknya di Stapak misalnya.
Kita mungkin nanya dari inilah ya, dari agak awal-awal sedikit nih Bu ya.
Renters who need our help. We
Hal yang kayak gitu mah udah saya beli lah gitu.
Ko Riki ngizinin karena memang prioritasnya itu kuliah.
Kalau misalnya dilihat dari konstruksinya, apakah menurut Anda memang perlu sampai ditarik ke ranah pidana?
Motivator ngomongnya gitu semua, Cak.
Tol Trans Jawa menjadi jalur pilihan pemudik paling banyak dengan
Atau bisa-bisa nanti petis akan berbau busuk.
Resisten di 6888 sampai 6968.
Kalau gue ngeliat di kemarin sih.
Anda tahu Kecamatan Bumiayu enggak ini?
Jadi gimana LDR nih? Kan lo apalagi udah bubble terus sekarang 3x3 lagi, LDR aman aja ya sejauh ini ya.
Dan memberi banyak manfaat bagi yang membutuhkan.
Seru kan liburan saya bersama Vina kali ini? Minggu depan kita jalan-jalan ke mana lagi ya?
Bisa menjual 300 surabi dan memerlukan 30 kg arang. Sedangkan.
Tanggal 8, 9, 10 compare ke 14, jadi itu minggu tenang istilahnya.
Ya sebenarnya ya. Iya, itu.
Cukup kompleks memang ya Bapak Ibu sekalian kalau kita bicara soal.
Tapi nggak di approve juga sama FIBA gitu.
Sejak pelarangan penggunaan obat sirup pada tanggal 18 Oktober 2022 lalu,
Untuk melindungi badan dari sengatan ubur-ubur.
Mulai dari tempat tidur, kemudian juga tempat mandi dan juga public area.
Boleh, Oke, dapat ya Mas Ian ya. Yang ini, Bos. Cumi nih, yap. Yang gede pokoknya. Mantap.
Tapi kan kalau sudah jadi presiden dia sudah beyond partai politik kan. Oke.
Dia kan pasti dimainkan sebagai posisi center gitu.
sedang mengurus surat-suratnya dia kalau nggak salah ya, 2 tahun lalu ya.
Lalu bagaimana korban bisa
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ia juga berharap perahu yang saat ini dimilikinya bisa terus berperan dalam mengantarkan anak-anak ke sekolah hingga ke generasi berikutnya.
Makanya gue kalau pick up tuh gue selalu ajak kayak ada beberapa anak SMA, ada beberapa anak kuliah, dan ada beberapa anak IBL. Yes. Benar.
Untuk proses membuat bumbu pencuk ternyata.
Mas Gibran, bisa kerjasama.
Jadi artinya bahwa sekolah menyiapkan SOP keberangkatan siswa dari rumah.
Pak Zulkifli Hasan adalah pemegang mandat dari Partai Amanat Nasional.
Para mama menjual teripang ke sorong atau pengumpul di Pulau Kapacol.
Maka dia akan bisa melakukan massage dengan baik.
Jadi larinya sendiri tidak menyebabkan cedera lutut atau risiko lutut tadi gitu.
Sebagai bahasa kebudayaan dan pengetahuan dunia.
Ini nggak lepas dari keharusan saya waktu istri saya mengandung anak pertama kami.
Kalau misalnya nggak bisa kick out gitu doang.
Yuk kita foto dulu bro.
Apakah atau seberapa bahayanya ini berlaku?
Tapi ya ada resikonya juga gitu kan dia jadi turnovernya banyak juga gitu Aldi.
Seperti mengunjungi anggota keluarga yang sakit atau meninggal, mempunyai hajatan, dan lain-lain.
Karena lokasi cukup dekat kan ya dari tempat kita.
Banyak banget dia ngelakuin promosi promosi ya, Bu ya.
Jadi dokter spesialis kedokteran olahraga itu.
Nah, pada saat pemain Turki itu boarding,
Stok beras ketannya sangat banyak.
Ketika latihan bagus, makan bagus.
Oke. Nah, berhubung gue mau basket, SMA 1 gue singkirin.
Nah, bagi teman-teman yang ingin masuk ke sini,
Papan keterangan jam bertelur burung maleo langsung menyambut saya di pinggir pantai.
Apalagi kita sampai bisa membuatkan kaki palsu.
Jadi artinya bergabungnya PAN dengan Pak Prabowo untuk mendukung beliau maju.
Kalau kita di lapangan ya tolong profesional ya.
Mengatakan secara umum tanaman memiliki fungsi utama sebagai penghasil oksigen dan penyerap karbon dioksida.
Sen, Abo tuh standar ceweknya tinggi banget, Cen.
Sementara etape kedua berjarak total 53,2 km dengan garis finish di kawasan Ciwidey, Kabupaten Bandung.
Atau mungkin juga sebelum tanggal 25 Desember.
Dan saya selalu melaporkan hal-hal lain, tidak hanya tentu Garuda.
Semua orang eksodus ke Jakarta cari pekerjaan serabutan.
Dan pemain lokalnya sekarang harganya lagi pada naik nih kan. Lagi agak mahal-mahal.
Dampaknya, sejumlah peserta terhenti di sirkuit dengan hasil unfinished.
Dan bagaimana dengan proyeksi pertumbuhan ekonomi skenario resesi global?
Bahan-bahan yang mudah terbakar lagi kita pisahkan.
Dan Pak Prabowo sangat menghormati Ibu Mega.
Jadi bukan warga Jakarta aja, tapi sampai luar Jakarta dari Bogor, Depok.
Jujur saja kurang, jadi kadang-kadang bisa tercukupi hanya 100 tabung per hari.
Prawira Bandung, NSA, Ran, dan Evos.
Sehari itu bisa dua kali pertandingan tuh.
Jenny Nixon adalah pasien kanker darah dari Dubbo di pusat New South Wales yang tinggal sementara di Sydney.
Yang ada di ruangan-ruangan kamar hotel.
Nah, kita sudah bergabung dengan warga negara Indonesia yang ada di Bergen, Norwegia, yaitu Retno Aini.
Asal jangan pelotonan, totonya yang lewat di jalan raya.
Tapi bukan berarti kita juga tidak mencari solusi untuk bagaimana.
Di kampung ini hanya tersedia satu tabung oksigen kecil dan sebuah ruangan yang berisi obat-obatan sebagai tempat perawatan.
Dari luar Surabaya. Setiap hari, seorang penjual bisa menghabiskan ratusan kilogram ikan. Ada ikan
Mereka sebutnya sokarat keraknya itu.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Dari tahun 2019 ada kenaikan 40% prediksinya di tahun ini.
Pisang yang digunakan untuk membuat getuk tidak boleh sembarangan.
Laku, manfaat, saya berkarya.
Mendengar kata akan diberikan kaki palsu saja.
Setelah mendapatkan kekerasan fisik dari suaminya.
Tentu tidak semua pihak atau lembaga yang mereka percaya.
Satu cedera yang paling apa ya bikin.
Komitmen Pemprov dalam pencegahan dan penanggulangan banjir sangat besar.
Memang benar-benar harus diperhatikan.
Pas kan kalau genap kan kita selalu kasih orang yang spesial.
Mas Yuda, tadi ada katakan ada beberapa WNI yang harus mengungsi.
Serta ada petugas dari kedaerahan yang bisa mengenali warga lokal sini yang bisa masuk dengan bebas.
Pertama, ini soal kelihatannya ya Pak Mahfud MD juga butuh isu, butuh momentum untuk bisa menaikkan elektabilitas.
Ada suplai yang berlebih nantinya dan dikhawatirkan.
Melibatkan semua pihak terkait.
Suara masing-masing calon anggota legislatif, kemudian dari rekapitulasi tersebut dijumlah lagi tuh TPS-TPS yang paling kecil tadi.
Yaitu namanya ketan pencok.
Ya, langsung banyak yang menonton, alhamdulillah. Dalam satu malam ditonton 10.000 view.
Usianya ini lebih dari 20 juta tahun.
Ketika ini di take gambarnya ini masih jam 11.30 siang. Biasanya kalau makan warga.
Menu Big Bowl Curry Mie memadukan cita rasa Tiongkok dan Melayu.
Lalu penimbangan berat driver dan kelengkapan kelistrikan pada kendaraan seperti itu, Mbak.
Bagus ya, karena kan sebenarnya ini.
Kemarin bawa Bina Bakti juara DCL juga.
Bagaimana mengetahui kita masuk dari pintu mana?
Nama atau 5 nama yang belum gabung ya. Di antaranya yang Julian udah pasti masih di Perancis.
Gue bisa main di tim yang gue seneng gitu.
Wilayah lingkar Kutub Utara.
Kayaknya Edi mau di trade deh, bawa ke Mavericks deh.
Bareng gue dari TK sampai SMA.
Gue mau bikinin baju dong.
Tetapi kenyataannya tidak seperti itu.
Berdasarkan pembacaan di sistem Sirekap memang ada sedikit error, di mana angka.
Akhirnya saya diundang masuk ke dalam studio mini milik Eka Gustiwana.
Dari beberapa katakanlah kebijakan penyaluran kredit.
Ya tadi kayak gue bilang plus minus sih.
Yang timnas itu berarti 3x3 nya sebelum IBL Gojek?
Itu zamannya masih ada Tiara Lolik sih.
Itu sebagian besar korban-korbannya itu.
Memandang tiga kasus ini menjadi concern yang serius bagi pihaknya.
Dan yang ketiga adalah organisasi internasional.
Bahkan di beberapa titik banyak batu yang longsor dan berpotensi menutup terowongan.
Ya cuman nanti ke depannya ya IBL harus bisa bertindak.
Berarti kalau yang mau ke Impact langsung kontak ambasadornya aja ya?
Atau kurang dari 1% dari hitung cepat.
Filipina kan kemarin ada kasus sama si Australia.
Untuk semua kalangan yang dapat diakses jalur transportasi yang sangat mudah gitu ya.
Sudah mendapatkan vaksin, misalkan seperti itu.
Teripang dan lobster dengan persyaratan tersebut dianggap sudah berkembang biak dengan baik.
Nembaknya ternyata every game dia.
Kalau kita lihat data terakhir di perkiraan di kuartal 4.
Tetapi dapat atau tidak kenaikan elektabilitas itu.
Yang ada yang di atas gunung itu kadang-kadang turun untuk menunggu perahu, kadang-kadang itu kan bisa.
Meskipun sekarang pemerintah sudah mengatakan akan memberikan bantuan berupa.
Dengan adanya Prastawa, Regi, terus si
Kayak si Aldi ya, banyak banget tuh turnovernya tuh.
Ardiani juga membuka taman bacaan masyarakat di rumahnya.
Bukan ditentukan oleh partai politik.
Dan itu Pras game pembuktian Pras sih di lawan Thailand ya.
Saya juga mengucapkan terima kasih kepada Pak Jaksa Agung dan juga Kepala BPKP untuk terus mendukung hal ini.
Tapi mungkin sebelum ini, Bu, sebelum kita nanya-nanya jauh soal Derek dan ke Amerikanya gitu ya.
Dulu Garudanya coach Andre 2 tahun.
Keesokan harinya, ke-18 sumber mata air dibawa dalam puncak ritual ngunduh Wohing Patirtan di Paseban Agung.
Karena sejatinya ada gap sosial yang terjadi di antara mereka karena pemahaman antara kawan-kawan dengar dan kawan-kawan tuli ini tidak cukup di sana.
Momennya jadi hilang lagi gitu ya.
Dan beda harga ini akan menentukan berapa keuntungan yang didapatkan oleh penjual.
Sehingga memang penyerahan nama-nama ini memang semua dilimpahkan kepada partai pendukung.
Pak Prabowo dan Bu Mega itu seperti kakak dan adik.
Secara aturan anggaran rumah tangga itu juga ada.
Oh, ribut-ribut itu ya. Terus terus.
Sebenarnya kalau dibilang jauh sih pasti.
Oke, menarik. Kita akan lihat bagaimana nanti pemerintah sekali lagi melihat kebijakan-kebijakan di arus mudik tahun 2022 ini.
Pencahayaan menjadi salah satu faktor kunci dalam seni memotret mainan.
Itu kan butuh kemauan dan apa ya?
Ini orang punya shooting form yang bagus.
Atau yang terkandung di dalam pemilu Indonesia di luar negeri.
Bukan seperti pelatih dan anak didik gitu loh.
Goreng. Gorengan.
Meski kini sudah banyak sekali fotografer newborn baby, ia menegaskan.
Kalau Anda konsisten dari kecil sampai besar tuh konsisten. Eh, tapi pas lu yang 3x3 itu berarti itu SMA ya, Le? Yang sama Michelle? Ya.
Harus ada perpaduan wangi antara keduanya ya.
Mas Kurnia, kita berbicara mengenai kasus terlebih dahulu.
Isolasi mandiri atau isoman.
Sama-sama, Mbak Ayu dan Iqbal. Assalamualaikum.
Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo menyebut lebih dari 1 juta pekerja terkena pemutusan hubungan kerja sepanjang 2020.
Soalnya kenceng banget itu rumornya lu bakal main di Amerika ya saat itu ya.
Lu mau nggak bikin ke gue? Iya.
Beberapa pelaku pasar juga melihat tokoh tokoh yang kemarin sempat diisukan akan mendampingi beberapa capres.
Dan tidak takut untuk bersikap keras terhadap perusahaan media sosial yang tidak mematuhinya.
Perusahaannya maupun perusahaan surveyor independen yang memeriksa material tersebut.
Rasa takjub menyelimuti diri saya ketika tiba.
Tarik dulu ke belakang pelan-pelan. Oke.
Apakah kita berlima di sini sepakat kalau pemain asing?
Tapi mereka tergantung sama performa diri sendiri gitu.
Pak Jokowi itu menyetorkan nama-nama ke penegak hukum.
Biasanya nih ya kalau misalnya THR itu untuk mudik sih.
Mas Riki, untuk bisa dalam hal coaching kemudian menggali bibit bibit pemain ini sendiri?
Aparat ingin menurunkan bendera itu.
Kebanyakan pemain pemainnya yang cukup dominan nih.
Aja cuma dijadiin e-sport gitu.
Tepat di hari ulang tahun PDIP, perwakilan pejuang P3 justru melakukan kunjungan silaturahmi ke kediaman Capres nomor urut 2 Prabowo Subianto di Jalan Kertanegara, Jakarta Selatan.
Mohon maaf nih buat pendengar semua kalau misalnya banyak.
Gue sih setuju kayak yang kita bilang episode lalu ya, maksudnya mungkin timnas nggak tahu mungkin akan dicoba untuk seleksi ulang atau gimana, nggak tahu.
Itu gue lupa karena komen komen apa gitu gue lupa.
Baik, nah ini kita ngomongin pensiun dini nih Mbak Prita.
Setiap sudut rumah bisa menjadi sumber inspirasi bagi para penghuni.
Jadi intinya bukan hanya intensifikasi daripada hilirisasi, tapi juga adalah perdalam daripada hilirisasi.
Kita mau kritik sebanyak apa.
Kalau kayak IBL gitu ada trade-trade kayak NBA gitu nggak sih?
Be able to manage.
Lu berarti dapat peringkat berapa sih?
Di samping itu mendapatkan pengalaman.
Nah itu mungkin nggak dibina dengan baik mungkin dari klub.
Atau di beberapa tempat yang sudah mulai duluan.
Ada beanbag yang saya kayaknya harus cobain dulu deh.
Bambang Suprianto kan sebenarnya lebih spesialis ke ganda ya mas.
Rencananya mulai minggu ini kita akan memberikan suntikan ketiga, booster.
Itu pemain gue semuanya rata-rata.
Jadi ternyata untuk pemilihan sunscreen pun itu ada tahap-tahapannya.
Bro, kalau misalnya dia nggak kena ya berarti bersih mereka.
Memang ada problem, ada dua problem besar.
Dari pengalamannya berburu telur burung maleo.
Menurut akademik itu usia gambar ini sekitar 15.000 tahun sampai 20.000 tahun usianya.
Saya kecewa, saya sedih karena pekerja yang sudah bekerja puluhan tahun.
Mungkin LeBron ke dia atau Lakers ke Clippers gitu.
Yang menjadi petugas lapangan penangkaran telur maleo Tanjung Binarean. Dulunya Hanapi juga
Bahwasanya orang yang apa?
Bahkan Dewan Pengawas sebagai tergugat belum mendapatkan gugatan.
Mas Burhan. Jadi anggapan.
Semua yang disampaikan masyarakat benar.
Pada pagi hari ini saya resmikan Jalan Tol Cileunyi Sumedang Dawuan.
Coach Ali sempat bilang saya katanya dia juga bingung mau ambil siapa.
Mereka harus menjadi ahlinya primata-primata lain yang ada di Natuna.
Dan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Peneliti Pusat Riset Masyarakat dan Budaya BRIN, dengan akses yang tidak terbatas, Gen Z bisa dengan mudah melakukan pemeriksaan silang.
Dapatnya bebek yang agak kecil potongannya
Untuk pengambilan daging kerang, biasanya para wanita yang akan turun tangan.
Sehingga pemberitaan selama ini berkaitan dengan ada sejumlah uang puluhan miliar untuk menghentikan proses penanganan perkara di Kejaksaan Agung tidak terjawab.
Nah, kita siapkan bahan lainnya yaitu untuk underliner atau tambahannya.
Sudah ada pelatihan mungkin atau seperti
Kebijakan ini mendapat respons positif dari calon penumpang kereta api.
Dan menyebabkan tekanan pada inflasi ya.
Berarti Koko sama si Wenda udah seumuran nih kok?
Tidak adanya pemantauan dan pendampingan bagi warga yang terkena dampak pembangunan proyek.
Harus sembari pendidikan ya?
Jadi misalnya harusnya janjinya misalnya seminggu gitu ya selesai.
Misalnya mengatakan, kalau tidak salah ada mengatakan hacker kalau bisa tidak nge-hack ya.
Begitu ya, Bu Tia. Tapi kalau kita membaca.
Harusnya mereka bisa ambil 2 game ini sih sebenarnya. Iya, harusnya.
Pihak Jasa Marga selaku pengelola jalan tol sangat menyayangkan peristiwa tersebut.
Selain itu, sang pemilik Babe Haji Yanto ini selalu ramah dan menghibur para pelanggannya.
Ya, aku sempat ini sih, tapi dia nggak main sih. Aku sempat nonton timnya main sih.
Nah, itu pasti nutrisinya jelek-jelek dan segala macam.
Awalnya kepercayaan dirinya rendah.
Itu udah jelas Hang Tuah yang bakal lolos karena itu overtime kan, inget kan?
Gitu. Nah, kadang-kadang atlet itu kalau
Wasallam. Masjid Nabawi di Madinah, masjid yang selalu dirindukan umat muslim yang mencintai Rasulullah SAW.
Nyangkain bakal ada hantu-hantu apa gitu, tapi ternyata ada yang lebih dari hantu ya yang di dalamnya itu.
Paling enak ora lumrah.
Masih nggak pernah nyapa, nggak pernah mau ngobrol.
Sampai 80 derajat.
Bahwa memang seperti itu, survei ada efek tetapi tidak langsung ke pemilih.
Saya bekerja buat James Riady di Lipo, Berita Satu.
Ini games episode episode sebelumnya nih, Boy.
Nah, secara garis besar disiapkan dua jenis sanksi bagi pelanggar.
Dan kita juga tahu bahwa pada akhir tahun 2023 lalu Indonesia terdampak fenomena El Nino.
Di sini pastinya bisa beristirahat sambil menikmati pemandangan yang indah.
Maksudnya sampai sekarang juga oke banget. Cuman kayaknya kurang di blast lagi Andrew Wiggins tuh, gue nggak tahu kenapa sih.
Tapi dia setelah masak itu ada aroma.
Apa, COVID-19 ini tuh justru makin apa ya.
Jumat, Sabtu, Minggu itu.
Kita melihat bahwa ketika Oslo 1 dan Oslo 2 dan Amerika saat itu menjadi mediator.
Sebenarnya ada dua hal yang bisa dilakukan.
Mendapatkan podcast Anda.
Untuk bisa mengeksplor dirinya sendiri.
Saya panggilan ke berapa? Ke 5, ke 6 lah itu.
Namun dengan catatan memang kalau kita lihat tren pertumbuhan KPR itu sebenarnya mengalami penurunan ya.
Buat saya sebelum akhirnya.
Cilincing, Jakarta Utara sudah dimulai.
Kita harapkan nanti pada saat arus mudik dan arus balik bisa berjalan dengan lancar.
Yang ada di dirinya itu, yang ada di desanya itu.
Jadi mereka terima data hanya dari PPLN yang lama, tetapi tidak meng-cross check.
Yang ada malah playoff yang nggak jadi kan ribet lagi kan.
Supaya betul-betul Lebaran kali ini betul-betul jadi.
Campurkan sedikit pisang rajin nangka yang sudah matang.
Kelompok ini adalah warga yang lahannya telah dibebaskan pada 1980-an.
Di atas mie ditata 9 jenis topping lauk dan sayuran.
Sesaat setelah peristiwa kekerasan itu terjadi.
Tapi kalau kita sendiri nggak melakukan sesuatu untuk membantu kelangsungan basket Indonesia.
Atau saling menikmati diskonnya, sale-nya.
Iya, ikutan langsung. Abisnya temannya cuma satu aja, Tasya itu.
Berarti ini lu tahun ketiga di Satya Wacana ya? Tahun ketiga, tahun keempat?
Ketika nanti bulan Juli ia lulus.
Kalau nggak goaltending juga kan tetap impresif loh kelihatannya gitu loh.
Sehingga hampir merata di berbagai wilayah Indonesia, terutama diawali dari Indonesia bagian barat, nanti berangsur bergerak ke Indonesia bagian tengah, dan akhirnya Indonesia bagian timur.
Dan oleh karena itu kita mendorong misalnya ke depan ada revisi terkait dengan Undang-Undang Pengadaan Tanah.
Kalau gue ngeliat ya, gue pernah ke sana karena dia fine.
Karena di kampung ini tidak ada penghasilan tetap yang dicari oleh warga.
Jadi yang sering kita adalah bahwa investasi harus 1.400 triliun, 1.600 triliun.
Ya karena udah kenal gitu ya, terus jadi bisa sharing aja gitu, malah saling bantu aja gitu.
Kalau misalkan ini terjadi bencana.
KCP udah, Bo. 3 tahun.
Kalau menurut pandangan lu gimana nih yang misalkan kayak ada yang diambil di timnas senior.
Apakah itu dalam konteks keseharian beliau sebagai menteri.
Kalau kemarin nggak dikawal oleh.
Telepon gue kelamaan sih kontak guanya.
Merestui Gibran anaknya menjadi pasangan Pak Prabowo.
dengan rata nilai tps lima ratus sembilan puluh sembilan enam ratus lima puluh empat
Di kantornya Eka dan punya keahlian untuk bisa nge-produce musik juga.
Kalau saya sih melihatnya mungkin belum ada indikasi yang kuat ke sana. Gitu.
Denger-denger tadi. Gue taunya.
Manfaatnya yang untuk irigasi, dia mengairi daerah irigasi Rentang kurang lebih seluas 90.000 hektar.
Dan saat ini telah memiliki lebih dari 100 ribu pengguna.
Atas ditetapkannya bahasa Indonesia sebagai bahasa resmi dalam sidang umum UNESCO.
Yang nggak pernah pakai pelatih asing ya Mas.
Berbeda dengan parsel biasanya yang hanya berisi buah atau makanan,
Tapi tetap paling yang paling benar-benar berkesan sih buat gue yang waktu quarter 4 ya.
Meskipun kalau kita runut berikutnya, dulu kami itu banyak teman-teman dari UGM itu yang membela, mendukung Pak Jokowi.
Musim lalu bubble-nya di Robinson, terus kemarin di.
Ini tentu alih alih ya, harusnya akan meningkatkan partisipasi pemilih.
Oke, tapi berarti ini ya Bo ya, dari SMP udah mulai belajar belajar tuh harusnya lumayan cepet juga Bo ya untuk bisa masuk ke timnas tuh.
Bahan baku. Jadi bahan baku itu harus diolah.
CFW ini adalah milik kita bersama gitu ya.
Lagi awal-awal mulai gitu ya.
Jadi harus bisa bedain anak-anak antara di lapangan.
Sepatunya atau bajunya gitu.
Sterilkan lagi dengan sinar UV.
Dan juga kita membeli dan juga menghidupkan ekonomi mereka seperti itu.
Der, tapi gue sempet ngomonginnya juga ke Jul ya.
Seraya menuntun mendekat ke titik.
Dan selain itu, kenaikan harga pangan dan juga energi, dampak
Sirekap, kan kita punya.
Saya ikut temen sih dulu. Belum punya kayak kepengenan main apa gitu.
Mendingan kumpul satu konferensi pers semua jadi satu.
Nah, kok ini berhubung sama tadi.
Yang dipadukan dengan ragam rempah-rempah.
Harga satu butir durian susu dijual mulai dari Rp20.000.
Dan related sama kesehatan itu spesialis kedokteran olahraga.
Sudah berapa tahun selalu fotonya begitu.
Jadi aku nggak terlalu yang dribble dribble banget gitu.
Jadi elit ini satu untuk menentukan peta koalisi.
Ini abis dari mall ini mau ke rumah saudara sih.
Mungkin Profesor dapat memberikan secara ringkas.
Kayak di bawahnya PPOP, tapi dia untuk SMP-nya kan.
Selama 3 tahun setengah ini melihat Pak Jokowi ya.
Saksi Perdisambo mengutarakan niat jahatnya dengan bertanya kepada terdakwa Eliezer Pudihang Lumiu.
Meminta warga di enam desa penerima manfaat.
Tapi yang lain-lain adalah tidak menggunakan fasilitas kesehatan.
Kita bergeser sedikit yuk ke Pantai Indah.
Kayak biasa ada pantunnya nih kayaknya.
Cuma ya secara play mereka kalau ada Restu masih cukup ada opsi ya di bawahnya gitu.
Karena teduh, terus sunset kita juga bagus kalau sore hari.
Karena itu awalnya kita coba lakukan 4 dana pensiun waktu itu.
I am not satisfied that enough is being done to protect Australians from the most extreme and gratuitous violent material.
Karena mengingat dibutuhkan skill yang sangat spesifik untuk beberapa sektor seperti pertambangan, farmasi misalkan, Pak.
Yang mungkin bisa menyusul tiga tim ini gitu.
Ditambah lagi ada menu-menu lainnya, kayaknya semakin enak gitu.
Kepala Desa Putat Gede, Farwuwanto,
Gue yakin sih kemarin kalau kita mainnya agak lebih tenang sih, cepet sih dapet itu poin, yakin gue.
Digabungkan, kemudian disiramkan Bupati Mojokerto ke bambu dan diserahkan ke masing-masing camat.
Anak-anak Tangsel kek, kabupaten kek, mana kek, terserah.
Jadi mereka tetap berkomunikasi itu biasanya seperti itu.
Potongan pajak untuk semua pembayar pajak dengan rata-rata 36 dolar per minggu.
Hanya menyajikan olahan masakan bercita rasa rumahan yang terjangkau dan menjamin kualitas kesegaran sayur mayur.
Sejumlah pegiat usaha kecil dan menengah membantu melakukan pendampingan untuk mengurus izin PIRT dan halal.
Derek juga pengen lihat dia bareng sama Bolden.
Oh, ganti langsung konten tutorial. Tutorial teknik otomotif itu ya kalau nggak salah ya?
Di dalam seporsi mie kari terdapat irisan daging ayam, tahu, dan satu telur rebus setengah matang.
Minta bahwa ini jangan dipasang nih adek gue nih.
Selain menjual buahnya, Mujianto juga menjual bibit tanaman mamey sapote dengan harga 800.000 hingga 10 juta rupiah tergantung umur dan jenisnya.
Memang terjadi atau secara global terjadi perubahan iklim global yang dapat memicu cuaca ekstrim.
Terus kemarin ada Ande Rido.
Ini mereka di ini istilahnya apa, Pak?
Dia bisa menjual situ, kita harus bisa nih. Gitu.
Ya itu secara tim dia akan tidak akan bisa berperforma.
Tapi buat saya uang itu bukanlah segala-galanya.
Kita belum tahu lagi nanti apa namanya selanjutnya kapan.
Terutama yang sudah tergabung sekarang di dalam koalisi kita yang bersama.
Dan juga vaksin tersebut.
Artinya selama ini sebenarnya mekanisme ini itu sudah berlaku dengan sangat baik.
Kayak kan udah pada main terus gue baru masuk gitu.
Pemirsa, Sivitas Akademika UGM kritik Presiden Joko Widodo karena dianggap telah melakukan penyimpangan di tengah proses penyelenggaraan negara.
Usahakan susun singkong dengan rapi ya.
Mulai dari Rp25.000 hingga Rp60.000.
Nah, sekarang menurut saya adalah yang mungkin perlu saya tegaskan juga adalah.
Ini namanya Sungai Logawa. Terus ini hulu air yang masuk ke dalam terowongan, Mas.
Dato Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri.
Fadli tak dapat memastikan apakah hal itu mitos atau fakta.
Dalam satu hari, 150 porsi yang dibanderol seharga Rp35.000 hingga Rp70.000 ini bisa habis terjual.
Ke yang atasan-atasan mungkin jadi.
Nah, ini sangat mengganggu atau tidak nyaman bagi kami.
Kita dari pihak media selalu.
Maka kalaulah kemudian itu kita kerjakan beberapa problem krisis iklim barangkali.
Jadi tugas anu lah, keluarga lah.
Gak bisa ujuk ujuk gitu, mereka harus bikin base nya dulu.
Setahu saya kalau yang peletonan mungkin bisa average 40 atau 35, antara 35
Kadang William juga di situ, jadi nyewa kontrakan, jadi kita.
Akhirnya gue juga ikutan gitu. Oh, oke.
Oh, udah mulai itu, Pak?
Dengan Mas Kurnia Ramadana dari ICW.
Berarti bro, lu di tahun kedua ACL dan gak main sama sekali nih di IBL.
Ketika aku mendengar dari dokterku, jenis kulit kita dan juga problem kulit kita itu menggunakan sunscreen yang berbeda.
Pulut durian akhirnya bisa membuat saya puas menikmati durian di Kota Medan.
Karena mereka harus berkontribusi.
Artinya apa? Artinya setiap kali ada kenaikan harga minyak.
Komposisi bahan dan takaran yang terukur menjadi kunci untuk memberikan kualitas minuman kopi yang baik.
Menariknya, mural ini merupakan gambaran tangan dari salah satu pemiliknya loh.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
Kemudian dari NAR tersebut nanti akan dikontak oleh Kemkes.
Ini dari salah satu musisi asal Indonesia, yaitu adalah Rahmania Astri.
Kenapa ya para politisi itu pada nggak percaya sama statistik ya? Kenapa ya, Mas?
Ataupun yang non muslim.
Tes untuk coba untuk seleksi si untuk timnas ini sih kalau gue ngeliatnya.
Sampai orang mau masuk aja nggak bisa lagi.
Nah, setelah pembelajaran itu selesai, mereka harus pulang dari sekolah itu.
Yang kedua, data itu juga dimiliki oleh lembaga pemantau.
Hujan menjadi kendala besar produksi sale pisang ini.
Dan juga pertumbuhan ekonomi dunia yang pastinya juga dipengaruhi oleh kondisi.
Punya kesempatan untuk membentuk timnas muda.
Karena waktu itu saya kepilih, inget banget waktu kepilih All Star tuh orang ke.
Wah, Tapi excited sih gue maksudnya. Mungkin.
Ketua Umum dan Ketua Dewan Pembina.
Dukungan dari internasional, terutama Selandia Baru dan Australia itu warga negaranya hampir semua mendukung kami untuk Papua merdeka.
Iya. Terus kan nentuin banget, benar-benar nentuin gitu loh.
Apakah dalam proses koalisi ini ya dengan Pak Prabowo Subianto.
Bagaimana? Anda mau coba?
Bendungan Jatigede yang dibangun di 5 kecamatan Kabupaten Sumedang, Jawa Barat.
Iya, dan menurut gue juga kalau misalnya masalah ini ya, bukan ngomongin masalah nama besar sih ya, kebutuhan sih kalau menurut gue lebih penting ya.
Karena suara-suara dari masyarakat itu.
Jadi mama-mama sudah pulang dari tangkap taripang.
Dan hari ini juga spesial nih, Bo ya, gak kalah spesial ya.
Dan bersama saya sudah ada redaktur otomotif cnnindonesia.com, Mas Muhammad Iksan.
Sih kalau gue lihat. Iya bener. Sama si siapa? Ramos. Seniornya Agassi. Ramos, Ramos. Iya. Ramos, Dwight Ramos.
Terhadap kebijakan Partai Golkar ini.
Satu panci dapat menampung 85 kg singkong.
Sebenarnya untuk mereka untuk keluar dari menetas sampai keluar ke atas tanah itu berapa lama, Pak?
Dan juga meningkatkan kepercayaan guru terhadap proses belajar mengajar.
Biasanya tuh di mes.
Sekitar 50% dari wilayah Indonesia.
Tapi untuk sekolah dan mes itu nggak ada.
Jadi Sumbar dan Jawa Barat.
Sama Difta ngobrol juga lucu juga maksudnya.
Bahan-bahannya mau tahu ada apa aja? Ini langsung saya kasih untuk Anda.
Ya minimal ada 3 sampai 4 pemain muda.
Pengelola memanfaatkannya untuk dijadikan atraksi wisata river tubing.
Jadi lebih mudah, tapi tetap masih bisa dibuat jadi batik.
Bagaimana kemudian koordinasi Anda dengan BMKG agar potensi banjir
Dari point guardnya segala macamnya bisa.
Minggu lalu sama ada quotesnya anjing. Sama ya.
Tanggung jawab perdata kepada lembaga-lembaga.
Makanya fungsinya saya selalu masukin instrumen-instrumen dari beberapa kota.
Betul sekali, sayang sekali Maggie, saya tidak dapat mendengar suara Anda.
Tapi kenapa kemudian gara-gara bayar yang belum lunas?
jangan sampai nanti gak pilih sama rakyat loh nanti dua ribu dua puluh empat
Cuma kalau misalnya Putri kayaknya lebih.
Ya rata-rata segitulah. Iya.
Agar si kecil tidak kepanasan.
Selalu mengkritisi Pak Jokowi.
Kalau soalnya nama-nama besar mungkin kayak Yesaya, Arigi kayaknya kemarin highlightnya nggak banyak ya.
KBRI Tokyo ada di +818 03.
Waduh. Gimana seharian jadi housekeeping?
Tanpa gejala atau bergejala ringan.
Akhirnya gantung raket di tahun berapa?
Jangan sampai sekolah itu menjadi buka tutup.
Ya, Pak Obot tanpa kena lelah.
Setelah itu aku pas semester kedua itu aku dapat beasiswa full.
Ya fasilitas sih semua pasti dapet dia.
Tapi selama COVID dia kena COVID berapa kali?
Lagi zaman zamannya nih kayak si Dede kan sama si Handelku itu kan. Si Dede.
Rumput harus pulih terlebih dahulu dari kondisi stres setelah menahan beban berlebih.
Ada kekhawatiran konflik kepentingan dan juga ada arahnya untuk meningkatkan elektoral atau elektabilitas dari Mahfud.
Karena jika generasi penerus nanti dapat melanjutkan perjuangannya.
Membuat rusun ini terlihat menakutkan.
Bisa jadi lucu maksudnya ini Rudy Gobert ya emang gak tau ya emang nyebarin dari siapa.
Seperti di Victoria misalnya.
Dengan ini loh, maksudnya Prosper tuh.
Tidak hanya kita bicara faktor tunggal apakah mereka diskusi dengan Pak Jokowi atau tidak.
Di Satya Wacana ngambil apa, Hengki? Oh ya.
Menyiapkan tempat sholat tarawih bersama-sama.
Jadi SM sama PJ udah nunggu di semifinal ya.
Makanya itulah ujung-ujungnya si Jakrawan itu dapat beberapa kali open shoot medium.
Seru banget itu. Tapi tuh orang gaya mainnya sampai sekarang kayak gitu ya.
Data dari Gabungan Industri Kendaraan Indonesia atau GAIKINDO mencatat setiap tahun penjualan mobil listrik terus meningkat sebanyak 30 hingga 32%.
Saat hangat, kuah kental disiram di atas mie kering.

Nah, setelah libur seminggu dua minggu.
Kita memang harus meng-enable people-nya secara capability knowledge itu dia bisa mendukung implementasi AI.
Dan kita juga ingin meningkatkan koordinasi dengan Asosiasi Guru Bahasa Indonesia di Australia ya.
Masaknya harus dilakukan di atas wajan pipih lebar yang disebut patella.
Waktu pokoknya terakhir itu ya di SEA Games itu sih sebenarnya tawaran yang buat main 3x3.
Ini tuh pengen mengedukasi masyarakat cara lari yang benar.
Pakai masker demi kesehatan diri sendiri dan orang lain.
Bakal ketemu Satria Muda dan West Bandit.
Yaitu tentang multi party.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami Ketua Umum Ikatan Dokter Anak Indonesia Piprim Basarah Yanuar.
Dalam sekali panen, ia bisa mendapatkan hingga 2 kuintal cabai.
Beban ya. Minta tolong.
Permainan itu mengajari tentang.
Untuk mendapatkan tekstur crunchy, ayam kemudian disiram minyak panas.
Semuanya saya suruh ngitung betul, ngitung betul sebelum diputuskan.
Terus yang mutusin pindah ke Lombok itu.
Istirahat lu cukup, makan lu cukup.
Untuk bisa kita rasain atmosfer pertandingan internasional.
Kemudian ada pembuatan rumah-rumah pompa.
Terletak di desa Tanah Toa yang berarti tanah tertua, suku adat Ammatoa Kajang dipercayai merupakan suku tradisional tertua.
Tapi memang kami tentunya sudah bersinergi dengan pihak BMKG.
Seperti tahun-tahun sebelumnya.
Dan sekarang kami juga lagi menelisik data DPT yang punya nama ganda yang banyak itu DPT LN Johor Baru.
BWF pun juga tokoh-tokohnya dari Indonesia.
Cerita secara singkat kali ya.
Jadi kalau misalnya nyampe sana emang udah clear ya.
Kita nggak ada yang tahu berlanjutnya kayak apa.
Rasa kopi telur Aceh yang saya cicipi ini mengubah persepsi saya tentang telur mentah.
Saya sendiri kelelahan, saya sendiri ditelepon oleh anak untuk jalan-jalan.
Gue lihat kan musim ini ya mungkin ada juga ya bagian dari kepergian Anthony Papen gitu kan.
Tinggal dicari datanya, kemudian di-download foto C1-nya.
Nah, ini usianya sudah berapa hari, Mas?
Apa question box di Instagram udah terjawab.
Sebenarnya lu kalau main gitu ya, lebih nyaman ke 3x3 atau 5 on 5 sejujurnya?
Akhirnya kita tag kembali setelah Indonesia akhirnya mendapatkan emas pertamanya di SEA.
H plus atau sudah mudik di H minus, tapi mungkin kembalinya menunggu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Datang pagi hari sampai dengan bubaran.
Dan tempat yang selalu dirindukan satu keluarga.
Lakukan di luar negeri ataupun di dalam negeri.
Anda juga bisa berwisata seperti di kawasan Jembatan Kretek 2 Bantul ini.
Atau seperti Korea Utara dan Korea Selatan.
Mungkin karena kita mikirnya berdua dua orang doang.
Jadi kita campur dengan sambal matah di sini sama sambal khas Bali, sambal embek.
Mereka benar-benar apa ya namanya?
Saya memulai anggur ini 2000.
Pokoknya ketarik dan isunya emang Arki kayaknya nggak bisa main tadinya.
Berarti untuk memastikan bahwa tidak salah memberikan obat atau tidak salah begitu seperti apa, Prof?
Apa saja potensi yang ada di diri kita.
Berkembang di era 60-an, tarian khas Jawa Barat ini merupakan jenis tarian pergaulan tradisional masyarakat Sunda yang populer di Indonesia.
Nasi ada, so Iya, campur tea. Disiram. Oke. Then makan.
Seperti yang tadi saya sudah bilang, meskipun tidak selama di Norway.
Teman-teman wartawan langsung berhubungan dengan politisi.
Semuanya dilakukan secara tradisional, termasuk peralatan yang digunakan.
Nah, ketika pelari yang jadi OA adalah pelari yang cedera tapi tidak pemulihan dengan benar.
Lu nembak 3 point 2 kali beruntun bro, gue nonton.
Bahkan Kementerian Pariwisata Ekonomi Kreatif atau Kemenpar.
Beragam perkakas seperti meja, kursi, dan wastafel.
Di SEA Games kemarin walaupun.
Lu amatir, level tertinggi lu adalah PON.
Punya kualitas lebih bagus dari sisi remunerasi maupun juga dari sisi perlindungan kerja.
Yang jelas 4 namanya sudah cukup apalah kita di dunia 3x3 ya.
Kami nggak ingin ada kesan seperti itu.
Walaupun yang tim-tim yang pemain lainnya belum begitu ngecun.
Kayak di basket, kayak di bola gitu kan.
Baik, Mas Acu, kita beralih ke strategi yang tadi sebelumnya Mas Acu juga sudah sampaikan. Ini sepertinya memang Bata tidak menyalurkan sepatu-sepatunya ke digital platform ataupun ada pemasaran yang kurang tepat begitu ya.
Itu terbukti dia butuh teman teman yang mendukung sih berarti.
Di timnas sekarang ini karena kayak Brian Lona.
Responsible budget that helps people under pressure today and invests in the promise and potential of the more prosperous future that we can make.
Nah, jika dalam keadaan darurat,
Tapi kalau misalkan baru disuntik kedua itu harus antigen.
Berjalan sampai sekarang dari 2002 sampai sekarang kan udah.
Tak hanya bermodalkan penampilan, mereka harus siap membaur dengan aroma sapi serta lokasi yang kotor dan becek.
Jadi misalnya Gibran misalnya jadi cawapres.
Yang nanti akan disalurkan melalui Kimia Farma.
Iya, dari ke atas ke bawah lagi.
Maksudnya kalau untuk dibuat ada penonton, gue yakin IBL bisa lah.
Kemudian kedatangan pelaku pelaku yang memonetisasi yang juga datang ke sini.
Terus berkarir di bulu tangkis.
Sudah melewati badai bersama.
Jadi geger banget sih, emang geger banget.
Dimulai dengan pembangunan panel surya.
Tiba-tiba kompresor itu meledak gitu.
Melaporkan kenaikan biaya hidup.
Itu juga kali ya minute play-nya cuma 5 menit kemarin si Vincent ya?
Tim ini menyempurnakan bisa dibilang.
Oh, berarti itu pas lagi bikin instastory itu masih seneng ya? Masih awal-awal ya?
Kadang-kadang kita tuh pengennya interval, kita pengennya tempo, kita pengennya yang lari-lari tuh yang kenceng-kenceng gitu.
Jatuh bangun, pernah.
Yang terbukti misalnya telah membuat suasana hubungan antara Islam politik dan negara itu bersih tegang.
Makanya menurut gue ke depannya ini jadi pelajaran buat timnas sih.
Kalau di Premier League mah mungkin ini dua apa?
Karena namanya kerjaan ya selalu ada cekcok kan.
Ini wah, padat sekali.
Ada satu kudapan yang selalu hadir pada perayaan Tahun Baru Imlek.
Local transmission atau transmisi lokal terjadi di Marseille.
Mia Blichfeldt dan juga.
Karena kalau gue ngeliat di Satya Wacana dia ditawarin untuk S2.
Nah, sebenarnya DeFi ini kalau bisa diberikan pengertian yang mudah gitu untuk dipahami oleh masyarakat seperti apa?
Puji, berarti selisihnya sekitar 0,47% saja ya Bu ya.
Gimana cara bikin dia lebih lembut?
Yang dari talang ataupun dari atap ya.
Dibandingkan saat PPKM darurat dan PPKM mikro.
Komisi Pemilihan Umum akan menggelar debat calon wakil presiden pada Jumat, 22 Desember 2023 pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Maksudnya bisa gimana ya? Bisa ngatur sebagai point guard gitu ya.
Yopel dulu masuk ke Indonesia Muda kan pertama kali.
Banyak di kota Surabaya. Saya akan menunjukkan kepada Anda dari mana sih asalnya ikan asap ini.
Kita juga, kita mungkin yang paling terakhir ya, karena
Jadi ada kulit ari yang coklat-coklat seperti
Jim Chalmers mengakui tekanan hidup yang dihadapi warga Australia di dalam negeri dan melemahnya perekonomian global.
Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan atau Gulkarmat Gabungan.
Osteoporosis di kemudian hari itu menjadi lebih tinggi loh karena low impact tadi gitu. Bahwa.
Perkembangan harga sehingga dapat terlihat efek dari berbagai upaya.
Aduh, restu yang gak direstuin jahat banget.
Yang paling penting harus dimiliki mereka, Pak Peter.
Yang dilakukan oleh pemerintah di dalam pengendalian inflasi tersebut.
Terus sama-sama asal dari Makassar.
Penerbangan terakhir ke tempat saya, Merauke.
Kita selalu ada kayak briefing ya.
3 minggu yang lalu berarti ya Pak ya. Nah,
Pemerintah menargetkan Sumba Timur dapat menjadi food estate sorghum pada 2000.
Kedua dari investasi dari sisi teknologi.
Atau setinggi bangunan 4 lantai.
Kilau harga emas semakin mentereng berkat pelambatan pada data inflasi Amerika Serikat.
Menyimpan keindahan alam yang tak terkira.
Lewat basement terus ketemu orang.
Juga dari kapal perang juga mereka tembak.
Mereka juga bisa ke klinik ketika mereka ada yang sakit.
Mengamati dengan heat sensor atau sensor panas.
Setengah jam. Karena berada di dataran tinggi, suhunya tentu saja sejuk dan cocok untuk.
Masalahnya tapi main berkoar-koar aja.
Satu perusahaan mengatakan sudah memiliki 4.000 pengguna.
Ke asisten dan prosedur controller yang ada di Makassar.
Buat di announce Kevin Durant doang, yang lain nggak mau. Mungkin ya kan privasi orang, bro. Privasi orang sih. Iya.
Tim-tim yang ibaratnya gede.
Meluncur sepanjang 20 meter di ketinggian 5 meter menjadi tantangan tersendiri bagi si kecil.
Sementara itu, PT Kereta Komuter Indonesia mulai Rabu kemarin.
Tadi kalau ACL-nya robek, kalau harus dioperasi ya dioperasi.
Itu tidak ada yang meleset di atas 1%.
Enggak, ada anak junior juga.
Agar pemberdayaan ini dapat berkembang menjadi lebih baik.
Gue mau lihat ini aja apa Lamelo Ball gimana dia masukin main.
Hajat hidup orang banyak.
Ngasih taunya emang nggak bisa pelan-pelan.
Produksi tangan tangan terampil komunitas Kaleb ini memang tidak setiap hari.
Dan inilah pemandangan dari atas ketinggian.
Itu sangat kuat begitu ya, banyak yang terlibat di situ.
Kita menahan dengan jari ketika dia sudah terasa nih adonannya.
Latar belakang. Jangan lupa bersihkan juga teritip yang menempel pada cangkang kerang hijau. Detail ya.
Tempat pemungutan suara dan memberikan suara kita gitu.
Kesempatan main lu tuh sebenarnya sedikit.
Anggaran bulanan ini bisa disesuaikan oleh setiap rumah tangga dalam hal alokasi pembagian pos-posnya.
Ini tertinggi sejak tahun 2000 gitu.
Ayah memegang peran penting terhadap perkembangan anak.
Battleground bagi kita bertiga.
Tapi yang jelas kalau misalnya udah model-model yang mahal.
Ini buat teman-teman tebas semua dijelasin dulu dong.
Seperti yang tadi Mbak Prita sudah jelaskan.
Lalu nanti Yesaya, Aldi, dan mungkin Bagir, Fatih gitu kan.
Banyak anjir the next Kobe Bryant.
Misalnya kita mulai dengan beban tubuhnya sendiri.
Terkait dengan melakukan cek recheck.
Untuk menetapkan siapa yang akan menjadi capres dan cawapres.
Untuk memaintain privacy dari pemakai rumah.
Namun mereka mengatakan diperlukan lebih banyak rincian mengenai strategi yang disesuaikan untuk menjangkau anggota komunitas.
Meski nggak semuanya kemudian dipakai.
Soalnya dia kayaknya udah sign sama West Bandit juga sih.
Iya, orang-orang timur lah, orang-orang timur situ lah.
Gue pernah lari bareng Hengki juga soalnya. Tuh orang gak ada capek-capeknya.

Yaitu Jembatan Kretek 2 yang berada di atas Kali Opak.
Dan subsidi 325 untuk jutaan usaha kecil.
Ya. Terus. Oke, sip. Oke, sip.
Maka proses-proses tahap-tahap itu kami sudah lakukan.
Gunakan bantuan paralon ini ya.

Itu adalah quote yang dibuat inisiator Kampung Dolanan di Surabaya, Jawa Timur.
Melalui jalan-jalan sore atau JJS.
Itu. Iya, gue tempel. Lo tau nggak dia ngapain?
Seperti apa potensi banjirop di wilayah Jakarta Utara?
Saya mencoba lebih positif dengan mengatakan tiga loophole ini yang perlu diuji kembali.
Saja. Sepatu, kaos kaki, sama dasi.
Cuma kalau misalnya emang tadi pertanyaannya kayak gitu.
Apa udah lama gak main ya kan?
Benahi, kita tingkatkan ya.
Terus tidak mungkin langsung dilangsungkan, tapi dulu kan ada cikal bakal.
Terus pas balik di Jakarta aku ngomong aku kamu sama temen cowok.
Hingga akhirnya selesailah itu semua, sudah ditulis di form C1 plano, kemudian dihitung jumlahnya, setelah dihitung totalnya dijumlahkan.
Yang dikenal oleh kalangan masyarakat adalah masjid yang pertama didirikan di Pulau Lombok.
Gak mau lanjut ke IBL emang tem?
Karena dalam semangkuk kari ini rasanya kaya banget.
Dan tapi sebelum itu mulai pertama gue pengen ini sih, pengen dengar pendapat Coach Eman dulu tentang Derrick Michael.

Celester Prosper dipin sama mereka anjir. Saking kita trafficnya begitu tinggi anjing.
Rupanya proses membuat getuk pisang ini cukup mudah loh.
Ada sebuah komunitas bernama Semarang Angker yang akan mengajak kita menjelajahi tempat-tempat yang dikenal angker.
Timnas itu gak akan lawan Filipina. Jadi kita bakal lawan Thailand aja di Bahrain.
Dari data masuk yang sangat sedikit.
Dan dua nama veteran tersebut menurut gue.
Dari beliau kita tahu bahwa persoalan itu semakin rumit dan.
Kami persilakan kembali ke tempat Pak Ganjar.
Baik, banyak titik ya Pak ya, Anda gambarkan tadi di Jakarta Timur.
Gila, satu opening yang sangat panjang ya dari Jentania Darmawan ya.
Kelompok orang-orang yang usianya di bawah 45 tahun.
Itu jumlahnya sampai dengan 2023 masih tetap di bawah 2019, Mbak.
Di mana-mana, tapi antusiasme pemudik juga masih ada.
Nah, inilah yang mengontrol adanya suhu panas tadi.
Susah sih Kak, sebenarnya tahun ini kayak ngerasa kultur Satya Wacana rada berkurang Kak.
Jadi tidak hanya majelis hakim, tapi menurut Anda pertanyaan-pertanyaan yang diajukan oleh jaksa penuntut umum juga tidak terlalu mendalami peran Dito?
Tetapi bagaimana kalau kita sampai melupakan.
Dan kalau misal kita berbicara ya Maggie,
Katakanlah dialog itu belum mencapai kesepakatan.
Itu terus aku pikir-pikir, ini Bandung kayaknya boleh juga nih, Bandung nih.
Di saat merintis, alih-alih mendapatkan keuntungan, Kim justru merugi. Tak jarang Kim ditolak bahkan diusir saat menitipkan dagangannya ke toko-toko di Jakarta.
Kun Bokator juga mengajarkan teknik gulat seperti lemparan dan kuncian.
Tetapi dengan demikian tidak ada proses yang tertunda.
Keseluruhan tim menurut gue ini salah satu tim putri ya mungkin kalau misalnya dibandingin sama 2015-nya Ko Ogi ya kurang.
Mengobati dahaga usai mengunyah makanan berempah.
Tidak hanya di area pantai, ada pula spot foto di mobil Barbie dan juga box Barbie.
Gue di sosmed pun ada gitu. Kalau dulu
Setelah bermain dengan mereka, saya akan melihat bagaimana proses belajar mengajar anak-anak di Desa Suku Adat Kajang.
Jadi karena memang sudah ada pembatasan kuota tiket.
Artinya bisa dikatakan Presiden tersandra.
Kalah terus kan sama Filipina yang bukan.
Pak Jokowi itu adalah atasan administratif aparat penegak hukum.
Vincent ya sendiri ya. Soalnya kan Vincent berapa kali kan.
Belum lagi tenaga saya terkuras habis untuk menempa baja.
Comeback, nggak bisa ini. Cuman menurut saya
Mau capek, mau kagak kek, tetap aja lu senyum.
Sudut pandang keilmuan dan memang membuat sebuah performa itu meningkat tuh harus dari berbagai macam sudut pandang gitu.
Ya, ketika kita bicara 40 tahun itu medical check up tuh harus rutin dan segala macam.
Saya juga nggak pernah sangka.
Kosong menurut saya. Tambah lagi satu hal.
Apa yang selama ini Jokowi serukan itu akan menjadi pertanyaan publik.
Hingga pada ujungnya memang membicarakan soal dukungan terhadap pemilihan presiden tahun.
Sekarang saatnya untuk mengemas, tapi sebelumnya jangan lupa.
Malah bisa tiga kali kalau tanam padi pendek, umur pendek itu kan bisa dua kali, tiga kali.
Dan apa kemudian dampaknya jika ini kemudian berlangsung dalam jangka waktu yang cukup lama?
Nah itu tuh bener-bener satu semester ngurusin TA, itu bener-bener kayak lost kontak aja.
Tentunya kita akan bahas sedikit lah, walaupun kita sebenarnya nggak tahu banyak lah ya.
Tetapi petis yang terbuat dari kepala udang ini.
Dia pelajari, wah kayaknya ini masuk di Indonesia.
Listrik, alat komunikasi, hingga transportasi tidak boleh digunakan di dalam area ini.
Habis berhenti main jadi melar ya. Oke.
Yang ini udah penuh. Iya. Wah, sampai ujung. Udang yang berasal dari pesisir Kabupaten Gresik ini akan
Ini turunan dari siapa, bro?
Mungkin bisa jadi inspirasi Anda dalam memperdalam skill.
Nah, setiap bulan Ramadan terdapat negara-negara yang memiliki waktu durasi berpuasa terlama dan juga terpendek.
Setelahnya orang masih melaksanakan halal bihalal.
Namun harus berdampak positif bagi lingkungan.
Jadi tentu kami harus tegaskan bahwa apa yang diambil oleh Partai Golkar.
Iya, bapaknya masih bersikeras jangan jalan.
Budidaya sorghum seakan menjadi secercah harapan bagi warga Sumba juga warga Indonesia lainnya.
Ini akan merambat ke arah keamanan regional.
Pak Yuda, sejauh ini memang langkah apa saja yang disiapkan atau akan diambil oleh Kemlu dan juga KBRI di sana terkait dengan pelindungan warga negara Indonesia?
Bahwa tidak semua kompetisi yang kita ikuti itu harus juara.
Ini karinya enak sekali dan mie-nya lembut.
Jadi kondisi masjid ini masih dipelihara ya.
Pelatihan bahasa isyarat ini didorong keinginan untuk memperkecil ruang kesalahpahaman dalam berkomunikasi.
Megan Frigard. Nah, itulah sama pemain Rusia.
Nah, mungkin saya juga belajar ya dari pelatih-pelatih saya dulu.
Dan tentu saya kira strategi adaptasi yang terlambat, kemudian proses adaptasi terkait dengan selera masyarakat, persepsi konsumen dan sebagainya, ini juga ikut mempengaruhi daripada permintaan terhadap produk sepatu bata.
Cuma sekarang bahasa kerennya kan audisi.
Harus tetap fokus di tengah terpaan berbagai situasi.
Nah, anggota itu yang melaksanakan quick count itu ada 9 ya.
Ya, berkonsep bakso bakar, bakso di Jalan Hamid Rusdi, Kota Malang ini memang dibakar di atas cobek.
Tangan terampilnya teliti menakar kopi, susu kental, hingga es ke dalam gelas takar sebelum diracik jadi sebuah minuman.
Terakhir Bu Margaret, kesimpulan dari Anda Bu, termasuk juga soal vaksinasi anak.
Jadi saya belum pernah ikut seleksi yang 3x3 nya gitu loh.
Meski begitu, Mujianto belum menjual sawo raksasanya ini ke pasar tradisional atau supermarket.
Itu pasti akan memunculkan lagi di dalam partai politiknya ada hal hal teknis lah yang harus mereka perhitungkan.
Tapi gimana ya, karena oksigen itu kan mahal.
Nah, di situlah hati kasihan ini.
Kalau scale 1 sampai 10, yang original itu lembutnya sekitar 6 sampai
Pertama, PAN ini sudah dua pemilu mendukung Pak Prabowo.
Berarti kemarin itu terakhir pon terakhir lu ya berarti ya?
Of three kecepetan gak sih di ini di perempat final? Di perempat Gue dulu deh, mumpung.
Iya, jadi waktu habis berhenti dari Panasia, saya kan masih kuliah tuh ya, saya lanjutin kuliah.
Itu juga pengrajin arit awalnya. Nah, lalu saya tarik pisau gitu kan. Karena pisau ini banyak istilahnya orang yang dari komunitas gitu kan yang memerlukan masalah motif.
Di sini udah direndam ya, jadi selasinya udah mekar.
Itu adalah hak demokrasi, Profesor.
Saya ngeluh, tapi nggak di depan orang.
Berbeda dengan transportasi darat pada umumnya,
Ia juga tidak mematok harga untuk wisata ini.
Untuk melihat prediksi otomotif di 2023 akan seperti apa sih.
Nominal nilai kontrak dari pemain berstatus restricted free agent.
Center-center kita jadi godak-godek semua nih, Win.
Sebenarnya kalau timnas FIBA gitu-gitu buat pansos ke lewat timnas Indonesia kayak berhasil sih menurut gua.
Itu ngasih tahu ibu sama bapak gimana tuh?
Lolosnya mereka itu bukan tergantung mereka.
Itu sih gue nggak bisa prediksi kira-kira siapa yang bakal lolos gitu.
Limasan dan memiliki mahkota pada bagian puncaknya.
Hewan pun nggak doyan apa yang dimakan.
Orang yang toksik juga biasa menuntut pasangannya melakukan sesuatu.
Besok 14 Februari ikut anggota DPR.
Jika penasaran, Anda mungkin bisa mencoba rasa masakan dari masing-masing penjual di bursa nasi goreng Manukan. Kanzata Marindora, Andreas Wicaksono,
Di mana Toprak sendiri pada tahun 2021 lalu mengukuhkan gelar juara dunia World Superbike-nya di sirkuit internasional Mandalika.
Sementara itu untuk cobeknya bukan sembarang cobek loh yang digunakan.
Juga bisa jadi alat untuk.
Yang selisihnya itu melewati angka 1%.
Dan gue juga shout out juga buat Jeremy sekali lagi.
Penasaran, saya pun memesan camilan khas Korea.
Nah, persoalannya pemerintah kan tidak pernah mau.
Yang merchandise-nya kurang.
Saya menjumpai kumpulan jackfish dan rainbow runner.
Dalam cuitannya, Mahfud meminta Polri dan Kementerian Ketenagakerjaan mencari cara untuk mengembalikan Siti ke tanah air.
Karena sejatinya debat itu adalah panggung untuk saling menjatuhkan satu sama yang lain.
Masih ada dua pertandingan, Chan. Iya, benar-benar. Dan Pacific besok bakalan ini ya, bakalan bertemu dengan satu kontender juga yang menurut gue berat sebenarnya.
Saya berpikir nggak ada rezeki di YouTube, nggak ada nasib saya di sana.
Hampir bisa dikatakan dari mulai Juli yang lalu sampai ini mau sudah 8 bulan berjalan.
Kenapa Koko bisa pindah di tahun 2020 ke situ?
Bang, kenapa sih akhirnya Gerindra nih ya?
Sementara yang kayak Street Legends ini kayak, nih gue pengen buktiin nih kenapa gue nggak di IBL.
Dan atlet bisa mengambil keputusan itu ketika dia didukung sama di belakang orang.
Diapresiasi dosen teknik lingkungan ITS.
Meskipun tumbuhan kreditnya cenderung turun ya.
Melihat chicken rice, fishball noodle, laksa, teringat seperti berwisata kuliner di negara tetangga Singapura ya.
Derek ke mana, Derek ke mana, terus gue bilang selalu jawabnya.
Terdapat beberapa aturan yang harus dipatuhi oleh pengunjung.
Tidak hanya itu, petani juga bisa membuat kolam dan mengolah kebun.
Mestinya sih pada saat 2 tahun lalu itu.
Dikonsumsi oleh para anak-anak yang berdampak pada kesehatan mental mereka. Menurut Dr. Youngson, minuman tersebut mengakibatkan rasa takut.
Jadi Kalisa ngelatih SMA 3 juga.
Minta tolong ditarik sampai ke jarak yang lebih jauh lagi.
Terkait dengan informasi flight number dan juga estimate flight atau estimate arrival.
Govinda menurut gue sering kali di musim ini ya, di beberapa game terakhir.
Anak dari daerah gitu ya, dari Kudus, walaupun dari Jarum.
Pasti dia cepat menyesuaikan gitu kan.
Tapi ya namanya masyarakat desa yang masih kental dengan hal-hal mistis ataupun pemahaman-pemahaman kuno ya wajar saja.
Tak pernah berhenti mengalir sekalipun saat musim kemarau.
Sebisa mungkin untuk tidak di atas jam 10 pagi sampai jam 4 sore.
Akhirnya lu dapet menit yang lebih gitu.
Dengan musim lalu yang tak bermain sama sekali.
Hasil pilpres itu kan sesuatu.
Nah, gue mungkin karir gue ini sangat diberkati karena pelatihnya pelatih-pelatih jago.
Berbagai usaha dilakukan seperti kewirausahaan, pemberdayaan ekonomi keluarga, pengembangan potensi pribadi, dan advokasi.
Intinya kan sama air kan buat minum kebutuhan orang banyak.
Ini ukuran 1 meter kali 1 meter dengan ketebalan sekitar 1,5 cm.
Mereka menyampaikan idealnya bahwa pembelajaran di SMK itu 70% adalah praktek.
Bercandanya dapat gitu lah.
Mau nggak mau kalau kita di daerah orang kan mau nggak mau kan harus adaptasi gitu.
Authentication system. Baik, baik Pak Edmond, satu.
Menurut Koko oke, itu bagus gitu loh.
Iya, cuma kalau secara kontrak kan belum.
Ya dengan nggak tahu tuh lu kena sakit apa.
Ternyata sudah membelikan sepatu, seragam sekolah, hingga buku pelajaran bagi 20 siswanya.
Bahwa kemudian token atau kripto.
Berikut ini sebuah laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Ruth McHugh Dillon untuk SBS News.
Sebelum membersihkan area hotel yang terutama.
Tapi karena saya udah cukup kenyang, jadi tempat selanjutnya akan dikasih tahu sama rekan saya, Freddy Cahya.
Tapi ini aku agak ngeri sedikit nih, lantainya kaca, jalannya jadi agak ngeri. Betul, betul.
Pembangunan Petirtaan Jolotundo sebenarnya dibuat 3 bilik dan terdapat tingkatan di dalam penggunaannya.
So pertamanya ini naik.
Kan masih menyangkupi sekolah kan.
Banyak pengunjung datang untuk mandi dan minum.
Dalam sekali panen, Sulin bisa menghasilkan 80 kg.
Kalaupun ada ruang untuk membuka kembali keterbukaan seperti apa yang kemudian menurut Mas Elvan atau dari kita sebagai media ini perlu dilakukan oleh pemerintah dan juga DPR.
Rambutnya tuh entertaining banget.
Sebelum race harus melewati beberapa tahapan seperti pengereman.
Semoga bisa ditemukan penyebabnya apa sehingga kita bisa mencegah agar anak anak kita tidak menjadi korban dari penyakit ini.
Berjaya terus tuh dari zaman bocah tuh U12, U14. Pas ada si Temi.
Ternyata dia melarikan HS code.
Kecamatan Cibitung, Sukabumi, Jawa Barat.
Perjalanan kampanye Mahfud MD pada hari ini.
Saat ini, warga jika sakit harus berobat sementara di rumah pribadi tenaga kesehatan yang ada di Kampung Aduway.
Gue kasihan sama pemain sama officialnya sih menurut gue ya.
Petarung merah adalah Diana Ratnadewi saat melawan atlet Filipina Alisa Kylie.
Sama tim datang ke Malang itu emang belum ada rapat kok sebelumnya?
Apakah ada peran istana di balik bergabungnya Golkar dan PAN di koalisi Prabowo?
Tapi yang penting adalah segera mungkin orang tua bisa membawa ke dokter anak yang terdekat.
Mereka kan ada bagian bagian yang bisa nonton di tribun di paling atas.
Kemudian ada potensi air di situ.
Beberapa program kerja tersebut di antaranya mengenai strategi penanganan bencana.
Ini kalau dilihat dari perspektif HI begitu ya, agak bingung.
Semoga aja performance kayak modelan Abraham, Prastawa gitu.
Mereka sudah menyiapkan parking stand.
Tapi kalau partai kayak PDIP yang sebenarnya tidak membutuhkan terlalu banyak partai bergabung ke dia.
Waktu itu sama berapa ya? Sama Rivaldo Tandra, sama.
What the law is like everyone else does.
Maksud gue dia angkatan lu kan?
Sempat main big juga kan ya?
Waduh, ya udah emang belum rezekinya sih.
Tapi Le, unik juga ya, lu dulu dari cabang atletik, terus kalau misalnya nggak diajak temen lu si Tasya ya kalau nggak salah ya, umur 10 tahun.
Benar, benar ya, benar juga ya.
Have on offer available to us.
Tapi kalau akses penonton digabung sama player sih, maksudnya buat jalan masuknya gue agak gak setuju sih.
Gue tuh main tuh sama.
Iya, lagi Perbasi Cup ya atau apa ya kemarin ya waktu itu?
Pak Prabowo bisa menang sehingga PAN melabuhkan pilihan ke Prabowo.
Masuk timnas lagi. Kan yang kemarin-kemarin.
Cuman yang bersihnya sih 2,7 dia per bulannya.
Telah dikepung itu oleh TNI gitu.
sejak sekolah ini berdiri pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ini kayaknya Ty Irving agak kurang nih kok.
Anda menikmati, silahkan aja pesta-pesta.
Harus yang terdaftar di Persepi. Di Persepi.
Udah makan sambil nonton.
Antara PAN dengan Pak Prabowo, antara Golkar, antara Pak Erlangga dengan Pak Prabowo.
Target kita 370 sampai 392.
Tetapi sebagian kita mengusahakan sudah ada yang siap.
Beberapa daerah mungkin juga sudah ada tatap muka yang juga diberlakukan.
Tapi sudah disiapkan tali air sehingga air bisa tetap dapat masuk sekalipun tidak melalui mulut sumur resapan.
Ada juga pengen, Kak, supaya kuliah nanti mungkin dapat beasiswa ya kan.
Dan setelah diterima nih Mbak, bagaimana sih sebenarnya cara mengalokasikan dana agar dana yang sudah kita terima ini tidak habis begitu saja, Mbak Prita?
Weekend balik. Nah itu masalahnya mungkin.
Terus 2014 tuh Prastawa masih rookie tuh.
Aduh emang ya, sekarang kan lagi pancaroba nih.
Apakah ini memang menjadi opsi utama, Pak Dirman?
Jadi kalau misalnya ada quick count salah,
Yosef Wijaya dan beberapa pemain starternya.
Tapi Koko enggak, karena Koko kemarin ketarik ya.
Masyarakat Banjar. Rumah Banjar di Amagaluh The Heritage merupakan rumah bubungan tinggi yang
Dan melahirkan musisi-musisi dan industri musik yang luar biasa besarnya.
Oh, kalau misalnya endurance kamu jadi pelari jarak jauh aja deh gitu.
Ada 11 aplikasi yang kini dapat digunakan bagi pasien yang tengah menjalani isolasi mandiri.
Dan Jaksa Agung ST Burhanuddin juga menyampaikan kerugian negara bahkan bisa lebih dari 300 miliar rupiah.
Itu udah lu lihat postingannya FIBA sekarang ya. Itu komenannya si Brandon Jawato sama komenannya.
Dan bagaimana dengan peminat KPR ini?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kalau kita bicara soal perang antara Israel Palestina, intinya ini perang melawan kolonialisme Barat.
Itu dianjurkan untuk semakin tekun kita beribadah.
Dibawa ke mana tapi pertanyaannya.
Kemarin itu teammate-nya si Zion siapa namanya? RJ Barrett ya?
Yang kedua juga adalah kita kalau dalam konteks hilirisasi, butuh hilirisasi juga yang lebih dalam.
Ke depan juga gue mau merambahnya ke sajadah sih, kemungkinan besar ini teh.
Karena jadi digeneralisir. Digeneralisir. Ya.
Kalau Harden ke Nets pasti ditukar antara sama KD sama Kyrie lah.
Apalagi dari dua game kemarin kan Agassi buset itu.
Kalau ikan bilis satu bungkus berapa? Satu bungkusnya 10.000.
Ada hal yang bener-bener kayak.
Kenapa makanannya sangat humble sekali?
Anies mengatakan perubahan 22 nama jalan Jakarta ini masih gelombang pertama.
Meski memiliki minat dan ketertarikan yang sama.
Pertengkaran dipicu kecurigaan Lesti terhadap suaminya berselingkuh dan meminta dipulangkan ke rumah orang tua.
Nah ini masuk kuarter 3 deh yang bagus-bagusnya deh. Mungkin Alek kali ya yang nonton juga sama Vincent. Kalau gue kan udah nonton full kemarin sebenarnya.
Selamat pagi Mas Aldi, salam sehat selalu.
Kalau untuk sahur mungkin ya tidak ada ya.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi ketika
Kita akan tunggu bagaimana dinamika yang akan terjadi di kemudian hari.
Produsen getuk pisang hanya menggunakan pisang jenis Raja Nangka.
Cukup hemat kan, apalagi jika Anda menyantapnya bersama rekan atau keluarga.
Iya, pas sudah semester 1, mau ujian semester satunya, langsung ini disuruh pindah sama Bapak Luki.
Soalnya bakal seru juga nih.
Di negara lain juga ada kok yang membuat batik.
Yang semakin sulit dilawan.
Seperti apa sih Pak perjalanan Peter Gontha mudanya itu sampai bisa berkarir seperti sekarang?
Sehingga kami melakukan tadi surat edaran kewaspadaan ke semua faskes.
Sekali lagi kita akan lihat konstelasi politiknya beberapa waktu ke depan.
Kalau memang itu persepsi.
Semua pihak bertemu di situ.
Ataupun misalnya ketika Pak Ganjar Pranowo itu bertanya tentang soal pelanggaran HAM.
Maksudnya nggak bercanda dan penurunannya cepet banget.
Jadi untuk lebih premium itu nanti pasti ada perizinan dari PRT, kita cek juga higienisasinya.
Cuman ya gue lihat dia bisa.
Terus 2 tahun di ITHB, habis itu mau balik Jakarta ke Perbanas.
Playground, benar sekali. Oke, kalau gitu, ayo, ayo, ayo. Oke, ayo kita nyetir deh, kita cepetan ke Barbie.
Pusat ceritanya itu ada di sumur.
Bareng Julius, bareng Daniel Anggoro.
Secara bisnis, usaha ini sebenarnya cukup menjanjikan.
Jadi produksi kita untuk tahun ini suplai garam nasional sebanyak 2,3 juta ton.
Hal ini dikarenakan hantu atau makhluk astral.
Di sini ada yang panggil saya Namek, banyaklah panggilan dari anak-anak.
Kecamatan Yosowilangun, Lumajang, Jawa Timur ini berawal dari coba-coba.
Tiap-tiap daerah itu ternyata isyaratnya juga berbeda.
Alhamdulillah Ketua MUI di Jawa Timur juga sudah disuntikan dengan AstraZeneca.
Wah, untuk saya sih ini sangat amat kurang.
Sekarang gila loh dia badannya.
Iya, dia kacau loh, dia bener-bener.
Semua bumbu halus dimasak dengan api sedang.
Iya, di Norwegia yang dikenal jadi salah satu negara dengan durasi puasa terlama.
Kedatangan turis yang tertarik dengan wisata minat khusus mengamati primata kekah.
Nah, bagaimana ini menjamin kebersihan tapi terburu-buru oleh waktu juga ini?
Dan mungkin anaknya juga harus dirotasi supaya bisa ketemu dengan anak yang lain gitu.
Sudah melepaskan warga, jadi sudah kekhawatirannya sudah mulai berkurang, jadi kemudian dibolehkan mudik.
Kenapa filosofis Al-Bayan?
Reja? Enggak, gue Ribsnya enak, Bo. Di Bandung ribsnya enak.
Sehingga dua faktor ini yang kemudian mengakibatkan.
Kebetulan pakai bahasa Tagalog sih, gue kan ngerti dikit-dikit tuh.
Mejo ini kan udah ada rumornya ke West Bandit ya kan.
Setelah itu baru bisa diangkat untuk kemudian nanti di serve lagi kepada para tamu.
Nah, emas ini sebenarnya berdasarkan beberapa data yang saya dapatkan.
PAD ini berasal dari penerapan karcis masuk Petirtaan Jolotundo, yaitu Rp10.000 untuk anak-anak, Rp12.500 untuk dewasa, dan Rp35.000 untuk turis mancanegara.
Nah, kulit singkong ini ada dua bagian.
Kali ini saya sedang mengerjakan salah satu profesi yang paling penting juga di bidang perhotelan.
Kaesang menyebut seluruh persiapan sudah matang.
Mirsa, saya baru sehari mencoba menjadi petugas PPKM di penyekatan.
Jalur lintas pantai utara 8.
Baik, ke catatan soal RKUHP ini yang kemudian dianggap bisa mengancam kebebasan pers seperti apa?
Kayak muterin itu aja kayak traveling deh.
Jadi bahasa Indonesia ini saya kira pamornya semakin meningkat dan ini yang perlu kita.
Awasi terus, apalagi ketika di tempat ramai ya.
Apa yang terbaik yang bisa dilakukan?
Dan ini antara lain adanya periode ulang gempa bumi yang memang terjadi dengan bahasa mudahnya jatuh temponya.
Terima kasih catatan Anda, Mas Kurnia dari ECW.
Karena untuk pengamanan pasti melekat.
Itu terjadi peningkatan jumlah siswa yang ingin belajar bahasa Indonesia.
Biasanya nggak akan dipasang.
Ini pakai ini. Ini jadi satu ini ya, satu arit ya. Iya, satu arit. Satu arit.
Ternyata ke Louvre ya kaget juga sih ya. Sandi Keceng juga mau dibalikin kan, mau di-comebackin lagi ke IBL.
Ya tim Hang Tuah yang pernah dia pegang tuh.
Jadi dikasih kesempatan buat main di luar.
Nah, ini memang saya kira banyak ya penyebabnya.
Digunakan sebagai salah satu penyimpanan aset.
Hasilnya dengan sejam gue latihan sama mereka sama sejam latihan sama timnas beda.
Juga menjadi semakin kecil misalnya gitu ya.
Iya, ini merupakan hama tanaman.
Orang Filipina ya memberikan responnya sih.
Visi saya ke depan, semua orang yang dengerin musik itu ketika mendengar musik tradisional Indonesia, dia tahu itu instrumen apa.
Tapi yang harus yang kita sepakat bahwa olahraga itu penting ya dok ya.
Kayak si Bupati Bogor ya? Iya.
Nah, ini Widianta Putra Teja nih diumumin katanya bakal kalau nggak ke tim.
Bisa kompak di tim baru ini tuh.
Tak hanya karang, berbagai jenis ikan juga dapat dijumpai di sini.
Dan kita ketahui bersama bahwa tidak ada investasi yang menjanjikan keuntungan yang pasti gitu ya.
Having at least a trade or university qualification.
Karena akan memberikan keteladanan kepada masyarakat luas. Gitu.
Sayang, hingga kini alat bantu pernafasan untuk memanen kerang tidak pernah berubah.
Bu Christian. Yes. Dan ini untuk pertama kalinya Chen kita tag di pagi hari. Iya. Biasanya kita kalau nggak sore malam. Iya,
Lo kan sempet di Makassar sampai SMP ya kalau.
Saat ini pihak UPH telah mengeluarkan mahasiswa yang diduga melakukan kekerasan tersebut.
Justru di usia seperti itu 1 sampai 5 tahun biasanya anak kurang aktif mengatakan kepada orang tuanya.
Selain mengenal suara sapi, kita juga bisa berlatih memerah susu sapi.
Yang kebetulan memang tujuannya adalah untuk menanamkan tentang pendidikan karakter.
Thailand ya sekarang bahaya ya Mas Thailand.
Apa sebenarnya manfaat dari studi tour gitu kan?
Mater itu ibu, UGM sebagai ibunya yang melahirkan kita.
Waktu SMA tuh udah apa ya, udah emang udah mikirnya pengen ke ITHB gitu, nggak ada pengen ke mana-mana.
Ternyata pekerjaan ini lebih banyak dilakukan kaum pria karena mereka memiliki tenaga lebih besar untuk menghancurkan batang sagu.
Sehingga harga emas kemarin melonjak.
Khususnya dalam rangka kemungkinan terjadi sesuatu di jalan.
Mungkin Anda bisa sebutkan nomor hotline tersebut.
Kalau gue mungkin hampir mirip sama Reja, cuman.
Iya, udah deket sama Ko Riki juga. Itu emang gak ada tawaran lain atau emang udah pastilah ke ITHB gue pas lagi SMA mikirnya gitu?
Ingin menikmati suasana pantai yang lebih tenang dan lengang?
Setinggi 50 cm dengan berat 3 kg.
Ada dokter di kontingen angkat besi juga.
Nah, ini lontong yang sudah selesai didinginkan.
Memiliki peluang yang sangat luar biasa.
Sambil nunggu set, kita siapkan bahan yang lain.
Jadi untuk narasumber-narasumber Ambo yang PHP-in Ambo sama Vincent.
Nah, fenomena salah hitung ini kan nggak bisa di capture oleh quick count.
Ikhlas saja itu untuk memajukan terutama SD sini.
Ada juga laki-laki yang mengandung hormon estrogen tadi.
Para pegawai toko siap membantu jika Anda mengalami kesulitan memakai hanbok.
Terutama dari basis Mas Ganjar ke Pak Prabowo.
Dan nanti konser Coldplay sendiri akan dimulai pada pukul 9.
Makanya kan waktu strategi jauh-jauh hari kan sudah disiapkan.
Yang gue tahu dari yang draft tuh si Melo sama si Colin Edwards ya satu lagi.
And indeed, that's my own biggest interest.
Tapi kalau pakai drum asli nggak bisa.
Anak anaknya untuk menuju sekolah dalam rangka PTM itu.
Kearifan lokal masyarakat di pesisir pantai yang menggantungkan hidupnya di sektor pariwisata.
Tentu saya mengutamakan software sih.
Tapi dia di rebound di defense juga cukup berpengaruh buat Bali United sih, setuju gue.
Awalnya gini, Bo. Waktu itu teh, gue kan masih dalam tahap deketin si Jen tuh, gitu.
Pembuatan adonan dilakukan dengan bantuan blender raksasa.
Dan di sini yang menariknya adalah saya bermain dengan anak-anak murid SD.
Ia berharap dengan memakai dasi dan sepatu yang layak,
Menentukan siapa yang jadi menteri.
Jadi memang terus terang belum dapat diprediksi.
Terus kita dikasih program sama pelatih juga sih.
Pengiriman sih udah seluruh Indonesia.
Kalau Derek kayaknya bakal masuk kalau menurut gue.
Pindah dari Inggris dan berbagai belahan lain di Eropa.
Intinya fundamental basket harus bagus, bisa passing, bisa dribble, bisa lay up layaknya pemain-pemain guard juga gitu loh.
Panjat tebing dengan kemiringan sekitar
Di bawah kepemimpinannya, Pura Mangkunegaran semakin terbuka untuk umum.
Nah, pada saat itu juga perlu tetap hati-hati.
Berarti dari bokap nyokap sama adik tuh.
Nah, ini jadi ini bangunan konstruksi Jawa bercampur dengan adanya bangunan Eropa.
Saya sempat berkunjung ke Israel Palestina.
Oleh karena itu saya melihat seandainya tidak didampingi presiden.
Coach udah boleh latihan, tapi non contact dulu, dia latihan shooting shooting, layup dan segala macam.
Itu mesti pakai ini sayur kluwih.
Atau bagi cerminan sikap tingkat kesopanan masyarakat Indonesia.
Yaitu Rudy Kelana dari Wahana Architects.
Hal itu juga terjadi di Indonesia, Pak, ke depannya?
Untuk menarik minat pembeli, kedai mie yang memulai jaringan usahanya tahun 2016 ini membuat level kepedasan yang beragam, mulai dari level 0 hingga 8.
Berarti kalau andai mama lu gak ngelarang, lu bakal nekunin gak tuh hoki?
Iya, Heranov, kita selama ini kan melihat bahwa sebenarnya begini, dalam sosok Joko Widodo itu melekat beberapa hal.
Emang gue spesialisasinya apa gitu.
Mulai dari bagian depan rumah yang dihiasi dengan pintu merah.
Di balik kegagalan tim Banten lah.
Ibu Tineke ada di situ waktu itu?
Menemukan bahwa biaya pangan dan bahan makanan.
Sejumlah masyarakat berharap festival durian terus digelar rutin satu tahun sekali.
Jadi mereka balik umumkan itu bagian dari provokasi untuk memancing emosi.
Atau Aldi, Bagir gitu kan.
Pemerintah berencana untuk menginvestasikan 9,5 miliar dolar pada infrastruktur selama 4 tahun ke depan.
Api berhasil dipadamkan selama 1 jam.
Bekerja sama dengan mahasiswa Universitas Gadjah Mada, Adiani membantu terbitnya buku bacaan anak yang mengupas tentang Kekah.
Alhamdulillah karena mungkin sering muncul di TV kali ya. Gitu lah.
Yaitu di Desa Parangtritis, juga banyak dikunjungi warga.
Electronic Identification and.
Jadi lebih temponya agak turun sedikit gitu loh.
Karena selaputnya ini kan sudah tidak ada.
Berada di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Sebetulnya kita kan ya udahlah nggak apa-apa. Loh.
Menurut saya sangat membantu sekali, Bu.
Gak malu-malu loh selalu menyampaikan.
Karena kan dia bikinnya kan, dan di Indonesia kan bikinnya kan dari pohon itu kan.
Kan kalau Eka udah bikin kemarin apa jangan mudik ya.
Nah, itu bisa kita lihat kalau di makronya kita tuh bisa lihat dari misalnya sebagian daripada industri manufaktur yang kaitannya dengan makanan, minuman, dan farmasi obat-obatan itu tumbuh tinggi.
Zaman boleh berkembang, namun godaan modernisasi tak bisa mempengaruhi rasa cinta kepada nilai leluhur, budaya, dan adat istiadat yang telah tertanam dan berakar di dalam hati suku adat Ammatoa.
Untuk mengetahuinya, marilah kita simak rangkuman Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Selesai lulus sekolah ya sekitar 2 bulan 3 bulan aja.
Tidak terjadi begitu dalam masa pandemi ataupun dalam uji coba ini.
Dan kalau misalnya masih debatin pemain asing butuh atau enggak.
Padahal sebetulnya di luar gaji itu kalau kita sebagai karyawan tetap umumnya ada beberapa manfaat-manfaat benefit.
Jadi gitu, susah juga sih.
Sehingga menjadi keluarga yang
Akibat terlalu lama berada di dalam kendali masyarakat di wilayah Nduga, terutama oleh pimpinan Egianus.
Kalau nggak di klub, ya ketemunya hanya kayak sparring-sparring biasa.
Entry barriers-nya itu tinggi sekali gitu.
Ini sebetulnya penampilan cukup menarik.
Jumlahnya mencapai 204.807.222 pemilih.
Kalau apa-apa kan ya sampai sekarang kalau apa-apa pasti ke orang tua dulu.
Pramugara ini sering sekali dibekali pemahaman.
Kalau boleh tahu. Trauma ini gua.
Jangan terlalu tebal karena nanti alih-alih akan mendapatkan peyem dengan hasil yang baik,
Itu yang sudah menerima surat suara sebelum tanggal 2 Januari.
Di episode ke 122 kalau nggak salah ya.
Aja ya, Kak. Kabar di media aja. Yoi.
Kami mau itu jadi pusatnya di situ gitu.
Huta Barat yang dapat mengakibatkan.
Tergantung pada bentuk dan kesulitan pembuatan.
Bagaimana hari tuanya harus dilalui.
Seperti inilah burungnya. Ini usianya kira-kira sudah berapa lama nih Pak? Sudah berapa hari ini Pak?
Kalau Jane sama Temi itu berarti jurusannya apa sih?
Peserta harus menempuh jarak 65,8 km melewati hutan yang memiliki jalan berbatu dan berlumpur.
Nah, di situ gue bukan mengartikan Pras udah abis atau enggak.
Ya, lagi latihan aja sih.
Atau bahkan rekomendasi tentang bagaimana proses penyelidikan dan penyidikan.
Pengguna jalan itu sendiri maupun pengguna kereta api. Wida Subianto,
Sehingga muncul sakwasangka di tengah masyarakat berkaitan kasus tersebut.
Mulai dari bahan makanan, logistik, hingga personel.
Itu jadi di situ kerjaannya benar-benar cuman
Itu yang ngontak lo nawarin mau masuk dbl apa enggak berarti siapa?
Warga tidak diwajibkan mengganti dokumen kependudukan seperti KTP, kartu keluarga, dokumen tanah.
Banyak masakan Jepang lain yang dibubuhi teh hijau.
Kemudian juga vaksin anak yang juga belum jelas nasibnya begitu ke depan seperti apa.

Karena memang ada klasifikasi yang berbeda atau definisi yang berbeda yang disebut sebagai ferronikel di Cina dengan ferronikel yang ada di Indonesia.
Yang memang langsung menempel dengan sel atau reseptor dari inang, yaitu sel manusia.
Kita itu menghilangkan adanya perantara yang kemudian digantikan dengan smart contract gitu.
Di dalamnya kan banyak berminyak.
Dan tak hanya itu saja ya, kapasitas penumpang bus yang sebelumnya hanya diisi 50%
Nah, jadi jika dibandingkan antara rencana kenaikan gaji PNS yang sebesar 8
Dulunya pernah main juga di Raja Wali lagi juniornya gitu.
Terus lu tiap pertandingan lu.
Misalnya pada saat pernikahan adat dari Tionghoa itu biasanya dia akan menggunakan teh juga.
Kemudian Kemenlu, kemudian juga Kemenaker atau BP2MI. Ini.
Keamanan sistem elektronik dalam Peraturan Pemerintah Nomor 71 Tahun 2019 tentang penyelenggaraan dari sistem dan transaksi.
Kan disampaikan oleh Pak Prabowo. Kita tidak.
Latihan tiga kali kan nggak mesti ke lapangan.
Manusia kan nggak ada yang 100% sempurna.
Sebuah video ancaman pembunuhan oleh Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat (TPNPB)
Serta masih banyak yang lainnya.
Kemarin gue kebetulan pas game terakhirnya.
Itu di MotoGP tuh awal-awal.
Yang dulunya nggak pernah kedengeran sama sekali.
Pemain-pemain ini menurut gue sih punya potensi kepilih ya.
Itu yang sudah pasti adalah.
Perebutan Thomas Cup di Kuala Lumpur.
Sekitar hari Jumat ya.
Artinya sekarang Asosiasi Petani Garam.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat mencatat sejak 2014 hingga menjelang berakhirnya masa pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Pokoknya sekuat-sekuatnya kita kalau udah masuk UPH,
Namun pada hari pertama dan kedua Lebaran,
Rans Hang Tuah, Bumi Borneo, atau Pacific Caesar Surabaya yang akan meraih dua tiket tersisa?
Nah, itu juga kita ingin melakukan koordinasi dan sinergi yang lebih baik lagi ya.
Benar benar, soalnya emang waktu itu desainnya juga.
Baru up aja ya kali ya tahun ini ya. Namanya katanya restricted free agent.
Memang secara circular, kalau ceritanya kita ngomong circularity.
Panitia menargetkan dapat meraih pengunjung sebanyak 300.000 orang.
Kecamatan Bumiayu itu berada di Kabupaten Brebes di bagian selatan.
Merasa terpanggil untuk kemudian melakukan eksaminasi.
Iya, soalnya semester awal belum bisa main basket.
Namun pengetahuan mengenai teknologi ini belum dikenal secara mendalam.
Jadi intinya kita pengen ngebantu mereka yang memang mau menolong atau berbagi dengan sahabat keluarga yang lagi sakit.
Emang itu gue ngeliatnya bener-bener harusnya ofensif karena sikutnya si Jakrawan itu emang bener-bener keluar banget anjir.
Aja, energi positif yang harus hilang.
Mereka datang itu 2 minggu sebelumnya atau 4 minggu sebelumnya karena dia harus penyesuaian suhu di sana gitu.
Pergerakan IHSG akan dipengaruhi oleh melemahnya nilai tukar rupiah dan telah dimulainya tahapan pemilu.
Sebagai bagian dari proses alami tubuh.
Kayak gitu loh. Ya dari lantaran leluhur yang di sini termasuk yang Erlangga juga banyak-banyak lah yang di sini.
Membuat pemberitaan-pemberitaan terkait dengan partai tertentu gitu.
Masih ada lagi nih pemirsa, saya majuin ya. Jeruk. Bisa Anda potong dua jadi lebih kecil-kecil.
Ikan manyung adalah ikan laut yang biasa diolah sebagai ikan asin yang disebut jambal roti.
Akan kita selesaikan dengan membawa pola-pola diplomasi sesuai dengan kekinian yang diperlukan.
Nah, apa, kalau marah lagi ya udah gitu loh, kayak.
Karena ilmu, terutama ilmu dan seni budaya itu bukan untuk diperjualbelikan.
Tapi pada sisi lain memang tidak bisa saya ingkari.
Kan gue sering ketemu di lapangan. Oh iya.
Air setelah direndam 3 hari tadi.
Mana orang-orang yang dianggap bisa dipercaya.
Apakah lu siap melihat komen-komen netizen dari netizen-netizen Indonesia terhadap timnas kita?
Umurnya yang udah istilahnya udah lewat masa emasnya, tapi main masih full hearted.
Together. Dia mengakui saat ini dunia sedang mengalami kondisi perekonomian yang sulit.
Balik lagi terkait dengan yang nikel tadi, kalau misalnya memang yang terjadi adalah betul-betul yang diekspor adalah nikel.
Selain kelima prioritas tadi, THR juga bisa dimanfaatkan untuk dana darurat pribadi.
Karena itu untuk meningkatkan keselamatan berkendara.
Biasa disebut makhluk astral.
Mungkin banyak yang nggak tahu karena emang cuma sebentar.
Kami tidak ingin istilahnya membuat cemar nama baik kita sendiri.
Rico ya ternyata ya. Sebenarnya Rico kan memang udah lama main di BBM Vikings kan di Tarkam.
Jadi kalau membuat rumah lebih dari 84.
Nanti lantas bagaimana rakyat melalui media akan mengkritik presiden dan lembaga negara kalau undang-undang ini disahkan.
Masih kencang tuh rivalitasnya gitu.
Ada yang sudah meninggal.
Per hari kemarin, Senin 20 Mei.
Apalagi pemain asingnya juga aman aman aja gitu.
Artinya berarti potensinya untuk kemudian juga terjadi di Indonesia.
Nggak sama sih ya, berbeda ya dengan Indonesia.
Kalau saya, Kak, ini kita kan ada latihan terus belum tahu tanding-tandingnya. Coach Jerry juga ada latihan ini apa fundamentalnya lagi.
Areza salah satu pernah yang dimarahin cukup keras nih.
Fasilitas umum lainnya seperti ada penambahan travelator, kemudian juga ada peningkatan penambahan seperti fasilitas umum seperti toilet dan lain-lain.
Then when I'm in public, I could feel the looks and the smiles and the smirks.
Bisa lebih bertahan lah kalau anak pemain lokal.
Baik, Pak Firman Kurniawan, terima kasih sudah bergabung.
Walaupun ada juga di bawah setahun, 5 sampai 10 tahun juga ada, dan di atas 10 tahun juga ada.
Satria Muda salah satunya gitu. Ada dua tim, tiga tim lagi yang emang ngontak dia gitu.
Kita lihat dulu yang di depan mata kepala kita sendiri adalah Filipina.
Selain perosotan, ada trampolin juga nih.
Nah ini mungkin Vincent atau Alec kali bisa nambahin mungkin.
Tinggal permasalahannya bagaimana kita ngarahin dia.
Dan kita pengen tumplek-blekin, nah udah lu kompetisi tuh.
Tiap tahun alif ada perbaikan.
Nah, kalau dilihat dengan penjelasan tadi,
Bahwa Partai Golkar melakukan komunikasi politik dengan koalisi partai yang lainnya.
Jadi kita pengen bikin sensasi steak yang lokal gitu.
Waduh, ini juara banget dah teman-teman.
Di beberapa posisi terutama di guard, di forward.
Dan untuk masuk ke Kajang Dalam ini harus melewati gerbang.
Jadi dari sisi supply and demand. Ya.
Baik pemerintah maupun pihak oposisi berpendapat bahwa perusahaan media sosial tidak kebal hukum dari Australia.
Pastikan saat Anda memesan.
Soalnya kita satu Kuningan.
Kadang-kadang ya nggak ada.
10% dari sekira nilai-nilainya kira-kira 1,125 triliun.
Karena selama pandemi jumlah wisatawan menurun.
Poin yang kedua itu sesuai dengan apa yang disebutkan oleh Bang Arya tadi ya.
Latihan, maksudnya drill-drill, lu mau di Amerika, mau di Filipina, mau di Cina, mau di Indonesia, drill basket itu sama.
Berada di Putussibau.
Sekarang saatnya kita untuk mencari telur maleo.
Coba deh kita lihat nanti yang bakal tersenyum apakah Ali Budimansyah.
Tentu ini sesuatu yang mengembirakan ya, karena kita bisa cetak kapan saja.
Kita dandan dulu yuk sebelum lanjut main.
Yang kemudian menjadi Mangkunegoro I yang memimpin Istana Mangkunegaran.
Doang gitu. Padahal sakit beneran. Sakit beneran gitu. Jadi ya.
Ya, Pak Faisal, kalau pemerintah mengatakan di kuartal ketiga ini terjadi peningkatan investasi sebesar 16,2% sebesar 196,2 triliun.
Balik lagi ke waktu lawan Mas Edi Kurniawan tuh.
Tiga calon wakil presiden mengaku optimis bisa melaluinya dengan baik.
Buka setiap hari, mulai pukul 11 siang hingga 11 malam.
Penyelidikan ini dipimpin oleh mantan Ketua Komisi Persaingan dan Konsumen Australia, Profesor Allan Fels.
Oh. Iya, gitu aja, Kak.
Jadi yang berangkat dari sini tuh empat orang. Oh.
Di dalam terowongan muncul rasa kagum saat melihat karya para pembuat terowongan ini 63 tahun silam. Ini optik
Sementara gejala cacar monyet berupa sakit kepala hebat, demam, pembengkakan kelenjar getah bening,
Berusia lebih dari 300 tahun. Tidak hanya itu,
Ketua PHRI Daerah Istimewa Yogyakarta.
Bahkan hewan peliharaan pun bisa turut serta loh.
Terus yang mungkin masih bisa ditingkatin lagi mungkin ya.
Saya operasi Januari 2000.
Komunikasi jalan terus di mana pun kita selalu kayak teleponan, menghubungi satu sama lain. So.
Latihan tidak mengkhianati hasil. Nah.
Ya, harapan ke depan itu.
Oleh Badan Kesehatan Hewan Dunia atau Office des Internationale Epizooties atau OIE.
Tentu karena juga selain karena ada perjumpaan masyarakat dalam skala yang luas.
Olimpiade semua kan sekarang kan.
Lama gitu. Kayak ngangkat kaki satu tuh, kayak tadi tendang terus muter. Kalau di silat kan cuma.
Kabupaten Samosir, Sumatera Utara pada Rabu siang.
Masjid yang pertama kali dibangun Rasulullah SAW saat menginjakan kaki di kota Madinah.
Latihannya memang khusus atlet juga.
Kemudian juga persoalan bagaimana misalnya kita temukan distribusi logistik yang awut-awutan.
Kita tahu bahwa presiden itu secara politik.
Dan itu langsung TC bareng temen-temen ya?
Saya ingin menyampaikan permohonan maaf kepada masyarakat Jakarta.
Saya survei akhir Oktober, awal November.
Peran pemerintah sangat besar karena seperti apa investasi itu bisa menciptakan lapangan pekerjaan adalah tergantung daripada arah kebijakan pemerintah.
Gua. Soalnya udah kebukti juga gak sih pemain lokal masih bisa compete di Liga.
Setelah itu hubungan memang antara Joko Widodo dengan PDI Perjuangan.

Tersisa selama proses pemotongan.
Menemukan bahwa 48% masyarakat umum.
Sudah masuk dalam bui, 3 atau 4 orang berstatus buron, dan satu orang tak lain adalah kekasih atau teman dekat almarhumah.
Sekaligus tantangan untuk presiden ke depan.
Nah, ini kita masukkan bahan-bahannya. Ke sini dimasukin semua. Betul, saya akan bantu.
Jangan tidak baca kamera karena source Anda ya itu-itu aja gitu loh.
Makanya jangan sampai ada saluran aspirasi yang tersumbat.
Tapi kita sendiri lagi kesusahan.
Meminta kayak kita gitu.
Karena mungkin karena angin, jadi penyerbukannya gagal.
Kali ini kita masih nggak sendirian ya, Bo ya.
Kok kayaknya menjustifikasi hanya rakyat aja yang harus.
Seperti yang di belakang ini, temanya ini adalah kebun.
Firdan masih kuliah dia.
Pak Prabowo itu apa adanya.
Kue keranjang kemudian akan
Sayangnya, berita ini menjadi informasi terakhir hari ini.
Tapi pengalaman saya di lapangan selama ini.
Sebaiknya memang kalau kita bisa memberikan masukan kepada semua pihak.
Selama 3 tahun belakangan itu kena pandemi.
Kalau Aldridge itu terlalu dominan.
Masjid Kuno Bayan memiliki satu pintu masuk pada bagian belakang setinggi sekitar 1 meter dengan lebar 80 cm.
Lebih nyaman di Surabaya kayaknya daripada di Banten kayak.
Soal yang sama dulu mantan pramugara.
Nah, itu membuat Java Jazz menjadi kepada satu tingkatan yang sedemikian rupa.
Dari segi kerakyatan sendiri, apa yang kemudian memberatkan masyarakat mengingat BBM ini seperti yang dikatakan Pak Dirman tadi?
Beda sama kalau misalnya lu main di Satya Wacana.
Jika Pacific Caesar bisa menang 2 game aja.
Tentu nilainya juga akan memerlukan biaya yang lebih tinggi.
Kemudian Israel juga melihat Hamas melanggar begitu.
Alat ini telah menghasilkan 3.000 ton oksigen.
Trinitas tuh kan kalau di Bandung tuh.
Proses pengereman mendadak ini sangat sulit dilakukan.
Kemudian juga bea cukai, sabandar, dan yang lain-lain, ya tentu harus diusut dan diberikan sanksi yang tegas.
Semakin perkembangannya maju dengan adanya kemajuan teknologi sekarang, semakin kita juga permisi apa kasarnya itu gengsi.
Gereja ini tentu saja menjadi poin utama bagi wisatawan.
Dua kali lipat dari kunjungan pemilu 2019, apalagi 2024.
Boleh. Saya coba yang bakar deh, boleh.
Kalaupun tidak menimbulkan chaos, maka akan menimbulkan kegaduhan kegaduhan.
Melakukan olah tempat kejadian perkara di rumah Lesti Kejora dan Rizky Billar.
Nah, ini berarti perlu ada strategi khusus yang harus dijalankan.
Dari Pak Harto, kemudian sampai sekarang ke zaman era Jokowi ini.
Kan kita nggak tahu ya. Walaupun kita setiap mau tes.
Jadi materialnya itu berupa bambu, kayu kalau ada yang rusak.
Telah meningkat pesat dalam beberapa tahun terakhir.
Tapi kayaknya upaya yang paling baik itu adalah kita sama-sama semua berusaha.
Kita banyak pemain pemain gede di Papua gitu.
Sementara orang tuanya mungkin ada di Karawang dan atau bahkan di Jakarta misalnya.
Punya pengalaman lebih dibanding Juan walaupun.
Yang disebut-sebut ingin melibatkan tokoh Indonesia, Pak JK.
Atau memang metode quick count lah yang sudah dipakai 20 tahun di Republik ini sesuai begitu ya.
Cuman kan publik juga bertanya tanya.
Apa namanya, termasuk ketika ingin melakukan pelayanan di perpustakaan harus ada SOP-nya.
Saya bekerja, ada satu pantangan dalam hidup saya.
Aku pengen kayak nembus sampai sana.
Dan kalau itu dijelaskan, kita akan tahu apakah masa depan Papua itu masih akan seperti sekarang.
Catatan ICW mengenai kasus ini sebelum nanti kita berbicara mengenai menteri lainnya, Menpora yang juga tadi dipanggil sebagai saksi.
Pas dibilang libur itu udah langsung kita dikasih.
Terus pulang bareng, pas pulang, nah di situ.
Waktu di awal musim di dua seri pertama.
Di situ ada otot, di situ ada sendi, di situ ada tulang.
Sekalian tadi katanya buat apa namanya silaturahmi RT ya.
Dengan memanfaatkan secara bijaksana, AI akan membantu memudahkan pekerjaan dan meningkatkan efisiensi dalam berbagai aspek kehidupan.
Aku ngambil komen-komen itu jadi motivasi.
Tapi yang harus Anda ingat adalah atraksi debus ini mengandung unsur kekerasan.
Anggotanya itu selalu berkomunikasi.
Mungkin cepat-cepat diambil keputusan juga ya daripada.
Karena siapa-siapa saja yang boleh memasuki kawasan ini hanyalah orang-orang yang memang memiliki
Karena produksi spare part di negara asalnya turun drastis.
Yang dihitung banyak kan di kantong-kantong suaranya PSI.
Kalau sama PDIP bisa sebenarnya dalam.
It has to stay. Yeah, you have to, like, we all.
Angkat jempol untuk teman-teman di sini.
Tapi wadahnya belum ada gitu ya.
Tapi orang tuh yang tiba-tiba yang langsung daftar ke aku gitu loh.
USA latihan videonya full, nggak ada yang ngalahin juga, Bo. Ada. Apa?
Dengan mendapat fasilitas potong rambut.
Jadi petugas yang memeriksa.
Dinding bangunan dan atap istana didominasi kelir merah dan hijau.
Eits, tapi sebelum ke tahap cobek, bakso-bakso itu ditusuk dengan tusuk sate raksasa dahulu.
Jadi memang diperkirakan Sabtu dan Minggu merupakan hari puncak arus mudiknya.
Tapi kita bahas sedikit kayaknya, Bu.
Kita haturkan ke cikal bakal di daerah sini.
CEO dari organisasi tersebut.
Kisaran normal kadar glukosa darah bagi non-diabetes.
Dan Dusun Sumberwudi 1.300 jiwa.
Karena saya dengar ledakan, akhirnya saya datang ke kantor ini gitu.
Misalkan kawat besi, kemudian juga industri manufaktur elektronik yang menggunakan emas granule.
Ini adalah kode penerbangan mereka. Ini II adalah Jakarta, RR adalah Surabaya.
Di sini biar kelihatan depan ya.
Hibrid ini kita perlu juga memikirkan.
Itu sudah nanti screeningnya ketahuan.
Bisa juga lo stay tapi ambilnya setahun aja.
Masih ada satu tahun model model Mejoni, Abraham.
Salah satu saksi sejarah peristiwa pelanggaran HAM berat.
Ya duit cair gitu kan. Itu kan bayar Bolden.
Dari empat itu mana ya Mas yang paling berkesan? Ya 94 lah. 94 lah ya. Karena pertama. Bukan, karena.
Misalnya terkait dengan SOP SOP itu.
Tahun depan saya kira akan jauh lebih tinggi, berada pada 10 sampai 11% begitu.
Yang lain tentunya harus diwaspadai oleh warga Jakarta.
Bendungan Jati Gede yang luasnya 4.100 hektar.
Lagi ada sih, lagi ada. Sama coach klub juga, terutama sama coach klub, coach Rante ada.
Terima kasih Pak, suara kami bisa kamu sampaikan.
Karena ini yang harapan kita. Kalau kita memberikan edukasi kepada orang dewasa mungkin agak sulit.
Yang waktu itu menggawangi perjanjian Oslo.
Kan lo awal gak punya modal tuh.
Biaya operasional oksigen liquid lebih murah.
Jumpa kembali. Anda ingin mendengar
Di PKB dan di Nasdem akan dijelaskan masing-masing oleh Pak Sekjen.
Itu kan sebenarnya mereka kan udah punya porsinya masing masing ya.
Nah, ini kenapa dibungkus, Mas?
We support the commitment.
Ini belum lagi kalau misalkan ada hitung hitungan lain terkait dengan dugaan atau kemungkinan possibility bahwa akan terjadi chaos politik yang lain.
Berapa itu, wow itu langsung berubah dah. Game langsung berubah. Iya, itu game changer di dia.
Ke Pak Prabowo waktu di istana ya.
Dan di tahun 2023 ini sangat melihat angkanya ini kita semuanya deg-degan ya.
Ini sudah 10 hari dan siap untuk dilepas ya Pak ya.
Kalau untuk Indonesia sekian persen.
Yang pusat gempanya berada pada di dalam lempeng Indo-Australia pada kedalaman 47 km.
Dari perekonomian Cina kita beralih ke topik yang lain yang masih juga sebetulnya berhubungan karena kita akan membicarakan.
Bagaimana memproduseri seseorang yang dari bukan siapa-siapa menjadi dikenal dengan karya saya.
Hotel, begitu begitu banyak pelajaran yang saya ambil, terutama soal kecepatan, kebersihan, dan juga waktu.
Ke pemerintah. Masyarakat bisa punya.
Sama-sama jadi enak juga dua-duanya, Kak.
Ini tag tanggal hari Senin ya.
Kemudian 6 sampai 17 yang jadi isu.
Seperti Meta dalam perekonomian.
Sekaligus melengkapi berkas pemeriksaan.
Gue mending kayak gitu gue difotoin viral dibanding gue megangin.
Ketika berwisata ke Sawarna.
Apakah dibentuk kekecewaan seorang Joko Widodo sehingga memilih untuk menjaga jarak dengan partai PDIP?
Itu langsung latihan lapangan jam 6 sampai jam 8, kadang bisa sampai jam 9 malam.
Ya, kemarin sore kita udah briefing untuk persiapan hari ini.
Dengerin dia. Pinter udah.
Telur tersebut sudah dimangsa predator.
Namun, secara administratif masuk dalam Dusun Sempur.
Lawakan lama muncul lagi, Bung.
Kayak kalau Argentina itu kan setahu saya merupakan negara yang konsumsi daging sapinya paling banyak di dunia.
Dan hari ini kayaknya kita pengen bahas sesuatu yang panas nih sebenarnya.
Jadi saya marahnya bukan sekedar karena.
Di komen kali ya atau di.
Ya kan nanti Coach Milos yang bakal megang SEA Games ya.
Iya, iya, iya, denger denger juga gitu tuh.
Dia sudah semakin menempel satu sama lain.
Jadi generasi-generasi seperti ini yang mesti selipin.
Di usia senjanya, ia memilih tetap bercocok tanam untuk menyambung hidup.
Maka sosialisasinya harus terus disosialisasikan sampai bawah.
Di seluruh provinsi dan di beberapa kabupaten.
Tapi kalau mau yang agak sedikit lebih lembut teksturnya,
Timpang juga ujung-ujungnya gitu.
Kecenderungan harganya itu berfluktuasi atau naik turun yang penyebabnya itu disebabkan karena berbagai faktor.
Pertamina waktu itu menawarkan.
Sumba terdiri atas 4 kabupaten kota.
Yang bisa dimaknai sebagai apakah ini sebagai sebuah wanti-wanti kah dari seorang presiden?
Harapannya, pohon sagu bisa kembali tumbuh subur.
Bagaimana caranya kita dalam.
Dianggap melanjutkan kepemimpinan Pak Jokowi.
Jadi tentu soal pembahasan cawapres nanti pada saatnya akan dibahas oleh para bersama gitu.
Ini Bandung Pride juga loh Yonatan ini.
Pelicans lawan Hornets berarti.
Pemerintah, dalam hal ini Kementerian Perhubungan Republik Indonesia, memprediksi akan adanya pergerakan mudik masyarakat.
Baik, tapi ada kabar yang kurang baik ya Mas Acu, ini pabrik bata tutup. Saya dari kecil sudah pakai sepatu bata nih Mas Acu.
Jadi semuanya duduk sama rata, berdiri sama tinggi ya, Prof.
Melalui Petirtaan Jolotundo misalnya, yang menyumbang pendapatan asli daerah Kabupaten Mojokerto sebesar Rp826.970.000 pada 2020.
Pengen bikin inovasi baru, soalnya kan biasanya kalau misalkan steak itu terkenal makanan western.
Untuk ikut dalam konsultasi pemilu 2024.
Nah, di situ sebuah kebahagiaan yang saya rasa sangat susah sekali dapat gitu ya.
Tapi memang di dalam negeri Israel sama Palestina.
Dari pemadam juga bagus lah ibarat gitu lah.
Tapi kalau terkait dengan visi misi nomor tiga.
Ketika mereka mau praktek di rumah.
Dan kalau ini terjadi, saya takut kalau ada semacam riot, chaos.
Saya ini petani sejak kecil, sejak berumur kurang lebih sekitar 6 tahun saya sudah jadi petani.
Dan jazz itu adalah root daripada perjuangan orang-orang kulit hitam.
Angga Cita Kusuma, Riki Maulana, Jakarta.
Iya. Oh, gue gak liat yang kayak gitu saat di lu. Gua kan tuh.
Beredarnya video pilot Susi Air itu kembali mengingatkan publik atas nasib Philip Mehrtens.
Mereka bisa gitu ya, punya.
Panjang rutenya sekitar 1,5 km dengan waktu tempuh 2 jam.
Tetapi kalau kemudian tadi dari narasi yang diberikan tentang adanya platform DeFi, bahwa kami melihat ini merupakan kedok sebenarnya, Mbak Anissa.
Besok media itu juga harus lebih keras.
Bertemu Satya Wacana, BPJ, dan Pasifik nantinya.
Beruntung, peserta yang kesurupan berhasil dinetralisir meski prosesnya membutuhkan waktu lebih dari 30 menit.
Yang menjadi kekuatan keinginan dari bangsa dan negara ini.
Apakah ini ada hubungannya juga dengan perbaikan alat yang dimiliki oleh petani garam rakyat?
Sebagai kelompok atau gerakan.
Melalui sambungan telepon sudah tersambung dengan Ketua Umum Ikatan Dokter Anak Indonesia, Piprim Basarah Yanuarso.
IBL lagi ditunda nih kok.
Sejak lu dari SMA kah atau baru kuliah atau gimana?
Itu terjadi apa yang disebut dengan radang di jantung.
Pantes lu main shooting terus sekarang anjing.
Cuma kalau udah posisi 4 sih menurut gue.
Asli Jakarta tapi bu.
Per tahun ini kami sudah memberdayakan 6 disabilitas.
Iya. Ya kan sebelum NBA kan bola dulu dong.
Ya semoga aja ke depannya Satya Wacana istilahnya bisa mempertahankan core-core-nya mereka lah. Iya, sama-sama
Dan nama lokasinya ini adalah Penangkaran Tanjung Binarean. Sebelum ke sana, pakai pelampung dulu.
Dengan telapak tangan saya. Ini setengahnya lah kurang lebih. Dan nggak cuma satu atau dua, tapi
Imbasnya, produsen kue keranjang buatan pabrik milik Kim Hin Johari yang berdiri sejak tahun 1988 kebanjiran pesanan.
Serta mengangkut hampir 100 penumpang.
Mulai dari lampu, pemakaian dispenser.
Padahal sesuai jadwal itu baru tanggal 2 Januari itu didistribusikan.
Ini lu kalau lu kasih tahu ke Edo, wah dia senengnya kayak apaan, bro.
Nah, ini mungkin satu nama yang kemarin gue sangat impress di selain Mario Davidson ya.
Kemudian surat pernyataan bakal calon bermetre.
Because it's been based on the outcomes of the trial period and all of the data that's been available to us.
Untuk harga, cukup sediakan uang di kisaran Rp10.000 hingga Rp30.000.
Yang tidak memiliki resiko.
Dan memang untuk masuk ke dalam itu harus menggunakan sarung seperti ini.
Timnas tuh harusnya gimana coach sebetulnya?
Ada yang terkena tetesan uap, ada pula yang gagal produksi karena bocor.
Tapi gue senangnya Fred VanVleet ya, akhirnya dapat bayaran.
Laporan kelaparan bank makanan atau food bank tahun ini.
Menilai waktu lebih penting dibandingkan uang.
Jangkauannya itu luar biasa ya.
Itu dia. Kesejahteraan pemain, pelatih gitu juga belum up to par gitu.
Kan itu menjadi data kita buat.
Derek gak jadi ke Amerika jadinya main iklan aja dia.
Ada juga di Banten di dapilnya.
Dengan settingan tertentu dari kameranya sendiri.
Apalagi bro, gue nitip aja satu dah. Bikin center yang bagus dulu dah.
Bersiap memadamkan api, bersiap menyelamatkan korban.
Ya walaupun waktu itu Restu gak masuk ya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Jadi mereka dapat Haslett yang menurut gue hustler yang gila lah.
Kementerian Perhubungan memprediksi 85,5 juta orang akan melakukan mudik Lebaran di tahun 2022.
Itu dia banyak falling-falling yang receh gitu loh, yang reach in.
Udah dicoret dari 57, sekarang tinggal 27 nama. Jadi udah yang sefilteran gue sih ada 4.
Kan baru main basket doang yang upload kan.
Hal ini yang coba diatasi oleh Adiani.
Ataupun yang sudah mengambil KPR, apa yang sebenarnya harus diwaspadai terkait dengan suku bunga BI rate yang semakin tinggi?
Udah kita virtual aja semuanya.
Selain karena minatnya yang turun,
Dan dia dari sejak disandra.
Balai Taman Nasional Bogani Nana Wartabone turut membantu Basri.
Pertanyaan lu yang selama ini nih.
Sampai lu bisa bawa pemain muda Indo ke sana tuh gimana sih caranya?
Karena satu Thailand tuh.
Nah, kecenderungan yang saya dapati selama ini.
Kalau gue lihat case-nya adalah kemarin main basket kan ngupload katanya.
Mengembalikan lagi masyarakat agar kembali.
Misalnya per desain jersey harganya sekian gitu.
Gerindra mengajukan calon sendiri.
Karena memang Pertamina itu sangat berjasa ya buat kami ya. Jadi kayak memberikan alat-alat yang memang betul-betul kami butuhkan untuk belajar.
Kalau sempet jualan Maisio kayaknya jualan aja di sana ya.
Sama-sama. Jadi ada teman-teman yang
Misalnya ya, sedikit timpang.
Tapi jangan lupa sama Lord Brian ya. Lord Brian juga cukup oke sih sebenarnya.
Sekali lagi Anda masih bersama SBS Audio, program Bahasa Indonesia.
Ya just play the game aja gitu ya kan.
Sekarang udah beberapa varian.
Dalam inovasi dan perlombaan kelas nasional atau internasional.
Dibandingkan dengan kota asalnya, oseng-oseng mercon di sini punya sesuatu yang berbeda.
Elon Musk might be happy for Twitter to be a cesspit of misinformation.
Kemudian juga lempeng Pasifik.
Namun bagaimana jika dalam proses penyelenggaraannya ternyata terdapat sejumlah kritik keras dari masyarakat terkait dengan dugaan kecurangan dan juga manipulasi terhadap proses yang sedang berlangsung.
Pernyataan Presiden Joko Widodo bahwa Presiden boleh memihak dan juga berkampanye dalam pemilu memicu pro dan kontra.
Tapi yang ini bener-bener rasanya Korea banget ya.
Ratakan dan dibentuk tipis kurang lebih 1 cm seperti ini.
Beberapa mereka secara formal mau mengunjungi.
Atau platform perdagangan yang tadi.
Nah, ini menyebabkan pasar global melihat bahwa bank sentral setiap negara-negara besar itu.
Kalau memang ada kapal bisa langsung berangkat tanpa menunggu waktu yang dipilih di awal.
Terima kasih Prof, sudah jelas semuanya.
Kalau dalam catatan pasal RUKUHP itu ada bunyi bahwa menyerang harkat dan martabat presiden dan wakil presiden.
Nah ini, dan orangnya itu harus berada pada satu mood atau pada satu situasi yang dia lagi baik atau tidak ada pikiran yang lain-lain.
Jadi saya harus ambil posisi tidak ada event lagi di sini, apakah event olahraga, event kesenian, tidak ada lagi.
Namun bedanya, di sini pemudik bisa beristirahat sambil berwisata.
Di sekitarnya dia, pelatihnya, manajemen dan orang tuanya dia dan segala macam.
Ya tentu komunikasi dilakukan terus.
Ada pula ramyun hingga chicken gangjeong.
Tapi gue sering beberapa kali gue ketemu Rocky.
Malai, ke Filipina, terus.
Infeksinya menyebar, namanya sepsis, seluruh tubuh, mati pasiennya.
Gitu sih. Kalau Juan sih agak berat ya, ngubah set play.
Tapi kalau dibikin untuk jadi batik itu take time banget, Mas.
Pelanggan ketan penco tidak hanya warga sekitar.

Simulasi smoke chambers dibuat sedemikian rupa.
Di tol dalam kota. Kali ini titiknya berada di exit tol.
Eh seriusan, gue waktu itu ini ngechat dia Ariel Noah, cuma lagi nunggu.
Sihabudin mengaku semangat anak didiknya lah yang membuat ia terus bertahan hingga saat ini.
Koko yakin tuh semuanya tuh udah.
Sejumlah aktivitas fisik seperti senam juga dilakoni oleh mereka yang tinggal di sini.
Belum ada tawaran apa apa karena kan pasti semua pemain fokus ke liga lah gitu.
Kayu nangka, kemudian beduk.
Dalam catatan KBRI Tokyo.
Sebelum bertugas, ada satu kegiatan yang wajib dilakukan para housekeeping setiap pagi.
Terkait dengan kesenjangan yang masih saja terjadi.
Oh, oke. Nah, terus udah tahu pertama gagal, udah tahu pertama nggak banyak yang nonton.
Dari enam sesi debat semalam ataupun sesi debat beberapa hari yang lalu.
Jam operasional kedai pun untuk dine in dibagi menjadi 3 shift seperti ini.
Kriptonya asing. Itu harus ada.
Sempat diperlihatkan lah sama beberapa kompetisi anak anak gitu di bawah 15 tahun yang cukup banyak.
Cuman kasih selamat, habis itu udah selesai.
Cuma mudah-mudahan itu juga dihitung ya.
Semangkok es campur ini dibanderol dengan harga Rp30.000.
Waktu Lord Brian sempet cedera itu gue liat komentar netizen pada apa ya, sedih banget gitu.
Kan yang dari Indonesia yang di luar kan banyak yang bagus-bagus.
Terus istilahnya bisa selalu.
Merevisi ini menurut saya agak kecil kemungkinannya gitu.
Yang sudah lama, yang menahun.
Ini kayaknya pemanggilannya juga berdasarkan.
Namun sayang masih banyak yang tak paham perihal literasi.
There's been close work between the health-led response teams.
Memang berusia kanak-kanak pada saat proses hukum itu berlangsung.
Kemarin dilakukan penangkapan dua ekor kekah dari lanal setempat.
Kemudian yang menarik yang lainnya juga kita bicara kekurangan kali ini ya.
Working dan Engagement Group hingga KTT G20 mendatang.
Lalu berarti bener bener switch ke basketnya tuh berarti kelas berapa tuh?
Misalnya kalau nggak salah di Vietnam atau negara.
Bahkan sekarang udah internasional karena Weird Genius sudah sampai ke mana-mana begitu sekarang.
Iya, lahir besar di Papua karena bapak saya kan polisi di Papua.
Antara lain itu penyebabnya, dan juga memang di wilayah Indonesia ini dikontrol oleh tumbukan tiga lempeng tektonik.
Sekali lagi saya harus garis bawahi, saya menggunakan tanda tanya.
Pintu gerbang kawasan Indonesia Timur ini memiliki banyak cerita tentang kehidupan nenek moyang dan juga memiliki pesona alam yang memukau.
Jadinya buru-buru gitu. Kan 10 pemain.
Mas Revo, bagaimana jika sebenarnya ketika isu ini dimunculkan,
Tapi berarti kalau yang si tiga orang ini nolak untuk di-share.
Karena kalau modal awalnya diambilin terus,
Untuk menentukan masa depan kita bersama-sama.
Nah, untuk mengetahuinya, marilah kita simak rangkuman Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Jadi game terakhir mereka lawan Dewa.
Nama permainannya adalah lompat tali yang biasa kita kenal.
Kita yang ternyata jangan-jangan sudah toksik.
Kalau misalnya Gibran dipilih sebagai pasangan Pak Prabowo.
Sekolah itu sekolah SMA, SMK, SD, SMP, baik negeri maupun swasta.
Kalau gue pribadi, ini gue bukan bilang gue benar juga apa enggak ya enggak.
Beberapa teman saya pakai infrared bisa dapatnya enggak.
Loopholes ini muncul karena pada saat yang sama saya temukan ada sejumlah foto.
Banten yang menggabungkan kesenian pencak silat, tradisi pencak silat, ilmu bela diri pencak silat.
Karena jangan sampai justru kebanyakan pejabat publik masuk bui.
Gak murah cuy. Gak murah pasti.
Juta rumah tangga mengalami kerawanan pangan.
Para pelanggan selalu setia kembali ke Kim, hal ini lantaran kue keranjang miliknya memiliki ciri khas tersendiri.
Ini adalah predikat predikat yang melekat pada diri Joko Widodo.
Teman-teman yang muda nih gitu kan, walaupun.
Widi, Govin sama Juan Laurent ya.
Tapi itu sukanya tuh bukan suka main ya.
Dari siapa? Dari Reja dulu, dari Reja dulu.
Pak Toha, kemarin kami juga baru saja wawancara salah satu pengusaha di bidang nikel juga, dan Ibu Medi juga menyebut ini HS Code 2604 ini sangat penting untuk dicatat.
Tidak aneh jika ada beragam olahan dengan bahan dasar buah pisang.
Artis gimana dulu, Kak? Artis ada yang ini sih.
Karena kalau kelamaan masaknya, itu dia bakal hancur.
Tak hanya galak bagi korporasi, namun juga bagi badan pemerintah.
Tapi lu selama di Ragunan mungkin kalau misalnya lu nggak di Ragunan lu nggak akan jadi Lea yang sekarang kayak Lea.
Ya boleh lah, sekalian ajak Yuda lah ya ke Prawira.
Sementara kalau uang kita habis digunakan untuk subsidi BBM.
Identitas yang ke depan. Karena sekarang.
Saya sangat bersyukur dengan Kaleb dan Cira, karena semuanya apa yang diajarkan di Kaleb itu bisa diaplikasikan di pekerjaan.
Bete di kantor ya.
Nah, ini pegang daunnya biar nggak terlalu panas.
Karena banyak pasien yang dirawat, baik di ruang isolasi atau di ruang intensive care unit.
Untuk trip malam ini, peserta diajak ke sebuah gedung tua di kawasan Kota Lama Semarang yang sudah berpuluh-puluh tahun mangkrak dan tak dihuni.
Juga agar pada saat proses pemasak dan dicampur dengan santan.
Bisa menghasilkan 99% NaCl-nya.
Kan biasanya cepat lapar, kenapa kalau misalnya makan oyek itu kita bisa tahan lapar sampai berapa jam?
Nah, ini harus betul-betul disampaikan.
Yang mau melaksanakan lebaran gitu.
Keuntungan penjualan Panensasi nantinya akan dibagi ke beberapa pos keuangan.
Dari amplop yang dibukanya, terlihat ada dua lembar uang Rp100.000.
Of like poverty for everyone.
Untuk pertumbuhan perkembangan tanaman itu.
Tiba-tiba udah balik-balik dari sana.
Gitu, Gila lah Melo, lu lupa salah satu high schooler ini 92 poin.
Nah, ketika mau jadi levelnya profesional itu beda.
Pura Mangkunegaran tidak hanya menawarkan keindahan seni dan arsitektur saja.
Reinhard pun tertarik untuk melakukan pemetaan dive site.
PB ini tempat latihannya, tempat belajarnya tuh sama kayak PP.
Oke, jadi pagi hari ini kita akan menghidangkan atau bikin dessert ya, Chef?
Sorakan semangat dari wisatawan mewarnai keseruan yang sederhana ini.
Ya sok, siapa yang mau mulai Pasifik?
Berarti SMP udah cukup oke dong kok hitungannya?
Di kampung ini, setiap waktu adalah bermain.
Forward dan center sih sudah cukup aman.
Upper Jawa, baru bisa langsung dihubungkan ke Makassar.
Papa juga berarti tinggi dong, Le?
Yang kedua memang ada problem di internal TPNPB ya, TPNPB OPM wilayah Kodap 3 Ndugama. Itu ada problem di situ.
Terjadi peningkatan 60% penerbangan jelang KTT G20 Bali.
Berinisiatif membangunkan PLTMH di sini.
Ada adab dan norma dalam berpolitik.
Atau penampilan segmen 3, yaitu temanya adalah bintang.
Ini inflasinya secara year on year adalah sebesar 2,2
Tetapi kalau kemudian masyarakat ternyata tidak seperti yang kita ekspektasikan.
Dengan reason 7 Oktober itu tadi.
Baik, Pak Faisal, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini. Salam sehat selalu, Bapak.
Terus kebenaran kan kita emang Makanya gue titip pesan kalau
Jadinya sakit banget gitu. Cuman ya.
No longer have rights to remain in this country. So there's
Dari data Sirekap ini terlihat jika jumlah suara pasangan calon 02 pada formulir C1 yang hanya 77 bertambah 800 menjadi 877 suara.
Tapi ya mau gimana lagi, demi anak-anak dan lebih untuk memajukan pendidikan yang ada di Indonesia.
Baik, Bu Korita, apakah gempa peningkatan intensitas atau aktivitas gempa ini ada kaitannya dengan perubahan cuaca maupun cuaca ekstrim yang sedang terjadi baik di Indonesia maupun di global?
Oh, lu berarti bokap nyokap tinggalnya emang di Papua? Cuma
Cio main kalau tidak salah di ASEAN itu, ASG juga kalau tidak salah.
Alasannya karena pinjaman online ini sebenarnya tidak ditujukan untuk konsumsi tertentu.
Ini sebenarnya kita pancingan biar Taufik Hidayat mau datang ke sini.
Sehingga dikategorikan under monitoring.
Kalau lu dikasih pilihan nih, 55 atau 33, lu milih mana tuh?
Australia sudah dicuci, Mbak. Sebenarnya garam Australia itu kan masuk kita sudah dicuci.
Misalnya kalau yang di Banten Indo Australia.
03 9949 2208. Nah, sebagaimana kita ketahui bahwa.
Tak satupun ada inovasi yang terkait dengan energi terbarukan itu.
Tapi yang bener-bener pemain yang bisa main.
Karena kan kalau orang jadi musisi kan, oke, gue pengen punya goals ke situ, pengen bikin ini apa segala macam.
Aku tuh belajar untuk setia gitu loh.
Bisa memesannya yang fully cook atau matang sempurna.
Kalau yang panggang kan minyaknya kan agak banyak kan.
Setelah uji tanam seluas 60 hektar pada awal 2022 dinilai berhasil,
Kedua juga dia tidak ikut capres cawapres.
Emang sebegitu pengaruhnya kok gitu, Mas?
Dwi Korita Karnawati. Selamat malam, Bu Dwi Korita.
Petis bisa dibuat dari beberapa jenis bahan utama seperti terasi, ikan, atau yang lazim ditemui kepala.
Gue sekarang bantu-bantu di situ juga.
Bisa hidup kembali, maju lagi Indonesia gitu kan.
Dan bertahan di tengah kondisi yang kompetitif.
Secara intelektual ya tetap kita harus menulis.
Pada abad ke-16 sudah ada itu kayunya dari kayu nangka ya.
Ini kita nyambung ke timnas elit muda, mungkin tadi Vincent udah nyinggung juga beberapa pemain.
Baik untuk kepentingan bisnis, untuk kepentingan traveling, atau sekedar karena mereka cinta bahasa Indonesia gitu ya.
Wow, banyak juga ya dulu ya. Iya, cowok lagi.
Maksudnya kalau misalkan nanti untuk ke depannya.
Gue tuh pengen banget sebenarnya waktu itu teh.
Jadi kami ini bukan hanya menindak aja, kami punya struktur kami itu ada bidang perdata dan tata usaha negara.
Nah, jadi ini adalah pertanda bahwa kendati beliau seorang prajurit.
Bencana hidrometeorologi saat ini yang mungkin terjadi adalah bencana hidrometeorologi basah.
Karena memang ini bukan rumah hantu biasa.
Tergantung berapa sampel yang digunakan ya.
Oke, jadi gue 2006 sampai 2015 lah IM.
Kayaknya pakis deh, gulai pakis.
Di antara 5 peserta yang masih bisa lolos gitu.
Untuk mengunjungi sebuah situs gua prasejarah yang bernama Situs Batu Tianang.
Jangan sampai dampaknya menurunkan daya beli rakyat.
Koko tuh bisa sampai di titik seperti ini gitu loh.
Tentang yang namanya apa?
Para pembalap dan kru World Superbike mulai sibuk dengan persiapan balapan jelang ajang World Superbike Seri Mandalika.
Ia memastikan perubahan nama jalan ini tidak akan membebani warga.
Sebenarnya tuh kan kayak gak nyangka aja lah bisa ke sana gitu kan.
Mohon dapat segera menghubungi hotline KBRI Tokyo maupun KJRI.
Ini udah pasti matang nih, tulangnya udah nongol. Oke, Bang.
Tapi di kemarin sih Satya Wacana kan?
Kepada CNN Indonesia Plus Minus, juru bicara TPNPB Sebby Sambom menyatakan.
Sih emang kalau dia kasar mata kan dia udah paling lama ya.
Sementara anak di bawah usia 12 tahun tidak diperkenankan terbang.
Bisa menambahkan sendiri cabai, daun bawang, dan bumbu lainnya sesuai selera.
Nah itu kalau lutut kita kuat nggak apa-apa ya. Kalau lututnya sakit, lututnya belum kuat, maka cedera.
Depan. Wih, keren. Kita tungguin ya single.
PKS itu rata rata hitung cepatnya itu.
Perhelatan Jakarta Fashion Week 2023 yang kembali digelar secara luring.
Misi yang saya kira memang sudah sering kita dengarkan, Mas.
Salah satunya di sini, kita healing tipis-tipis dulu.
Bahwa isunya bukan agama.
Waktu itu kan masih udah ada ini.
Nah, yang ada sekarang ini ya belum pernah lari tiba-tiba langsung 10 kilo.
Karena Pak Jokowi paling banyak yang berkampanye secara terselubung.
Penggunaan penghasilan Anda itu larinya paling banyak ke mana.
Biasanya menggunakan pengaturan standar dari kamera.
Jadi yang ada masalah, sorry bro, yang mana ya bro? Yang kiri ya bro?
Wih. Season ketiga di episode berapa berarti, Bu?
Untuk bisa mengkritisi pemerintah.
Sering ngikutin NBA dan nonton di O Channel sih harusnya tahu ya bu ya.
untuk memperpanjang nafas kehidupan mereka.
Jadinya update dulu, Bu, maksudnya jadinya tuh dia.
Bukan sinetron ya, jadi apa itu ya, lebih ke
Nah, apa sebenarnya yang menjadi alasan utama di balik keputusan untuk menutup pabrik bata ini?
Ya kan kalau ngirim data kan urusan kalian ya.
Kalau di NBA kan kita ngeliat NBA dari penonton sama pemainnya kan ada jarak tuh.
Tapi dia berhak akses untuk melihat.
Di mana saksi Putri Candrawati.
Selain menambah aroma pada makanan.
Dokter yang ngobatin masalah kesehatan.
Kita akan diskusikan dari kacamata editorial bersama dengan para jurnalis senior.
Ketika datang ke sana, ground fotonya itu sangat keren gitu ya.
Masuk pelatnas waktu 90 tuh dengan ada nama-nama besar, ada.
Cuman begitu serius di basket tuh ya udah sama Ko Riki gitu.
Banget. Udah lumayan lama kan mereka ketemunya. Iya. Ball movementnya itu loh. Iya. Itu yang
Terus kan biasanya gitu.
Itu bisa dibagi menjadi beberapa kelompok.
Tentu itu mengabaikan aspek aspek lain.
Kami berharap itu bisa mengembalikan populasi teripang dan lobster yang bisa bermanfaat bagi masyarakat dengan pengaturan yang lebih baik lagi.
Kemudian itulah dengan resep itulah nanti pasien akan menebus obatnya di Kimia Farma.
Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara, bahkan Kalimantan, hampir ya di seluruh provinsi.
Terutama untuk alas kaki.
Kita melakukan segala sesuatunya dengan benar.
Dan juga ada campuran aroma dari daun pisang.
Seluruh calegnya besok akan dikumpulkan.
Itu kan cukup vaksinnya kan dosis tunggal.
Di saat akhir-akhir menjelang hari H.
Memang dia didapat di luar gaji, tetapi ketahuilah bahwa kenapa saya bilang THR itu bukan bonus?
Dan awal daripada survei itu.
Gak lahir di Bali kalau Brandon.
Dari penyelenggaraan sistem elektronik itu harus handal, aman, bertanggung jawab.
Baik di rumah kita ataupun di lingkungan terdekat kita dengan cara yang aman untuk mencegah kebakaran semakin meluas.
Nah, memang apa pengaruhnya terhadap perkembangan pendidikan anak, pembelajaran anak gitu?
Jadi fixed return itu sebesar 0,3 sampai 0,8% dalam satu hari.
Kalau kemudian ini dihapuskan tapi RKUHP-nya tetap disahkan atau bagaimana?
Selama inilah saya kerja di sini, mungkin ya selagi saya masih dipakai.
Tentu saya yakini beliau menjunjung tinggi etika dan kesantunan.
Jadi akhirnya ya mulailah keterusan dari sana.
Juta. Kemudian 2019 saya sudah beli sawah, bikin bisnis, dan beli mobil dan lain sebagainya.
Tapi sejak dia kecil gitu kan coach.
Menjajal wahana permainan di sini wajib mengenakan kaos kaki ya. Ada pula arena wall climbing, panjat.
Karena dalam visi misinya terkait dengan pertahanan dan keamanan.
Kemudian juga kita harus check in dulu menggunakan sistem aplikasi.
Mengupayakan semua supaya kita tidak lagi menggunakan bahan bakar minyak.
Oh, jangan mengucapkan selamat hari Natal misalkan.
Saya sudah di sini dari tahun 2012.
Nah, kalau kita bicara mengenai likuiditas tinggi.
Kalau panggilan sapaan Nyong tuh udah biasa banget lah kalau di orang-orang.
Kayak lu kalau lu nggak dapat spot buat 3 point, udah.
Apa ya, kalau pemain kan emang pasti dirugikan ya.
Notabene superstar mau jadi third optionnya LeBron sama AD sih menurut gue lucu ya.
Iya, kepanjangan Hengko itu Henry Cornelis.
Berapa yang nonton tadi saya kurang jelas, Mas Ibun?
Mungkin buat pelatih lain bilang salah ya.
Dinyatakan sebagai pelanggaran HAM berat.
Mengantisipasi kemacetan parah, pemerintah pekan ini mengeluarkan sejumlah jurus agar mudik aman dan tidak terjadi kemacetan.
Menggunakan pengaruh terhadap pejabat Kementerian Pertanian.
Apalagi si Derek kan nantinya bakal dia ke Aussie untuk.
Semoga tidak ada hal-hal di luar nalar begitu ya.
Wisata minat khusus Kakah Watching biasanya digabung dengan wisata mangrove.
Termasuk seluruh pihak yang mungkin ada.
Ataupun ada nasihat dari orang tua yang selalu menjadi
Kita nggak bisa kontrol orang buat kayak, lu jangan gituin.
Kemudian dia tahu siapa pembelinya, dia juga bisa gugat.
Juga akhirnya membentuk karakter yang sekarang.
Papa mama udah sering lihat tuh.
Nah, tak hanya buahnya, saya juga penasaran dengan es campur durian yang ada di kedai ini.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Indonesia saya baru masuk, baru main.
Racikan karinya merupakan perpaduan rempah Indonesia dengan santan yang menghasilkan penampakan kuah yang menggugah selera.
Untuk mencari tambahan pendapatan yang jelas gitu.
Karena PUPR juga harus mengatur waduk-waduk, bendung, pintu-pintu air, saluran irigasi ya.
Presiden selama 2 tahun untuk membentuk lembaga PDP serta membentuk peraturan turunan dalam bentuk perpres ataupun kepres.
Di timnas dengan tinggi segitu.
perjuangan san basri dan delapan orang rekannya di tahun seribu sembilan ratus empat puluh sembilan sampai seribu sembilan ratus lima puluh enam
Apakah sebelum sebelum lu ini memang dia punya track record di DBL yang oke gitu?
Ya, pemerintah membolehkan sekolah tatap muka kembali diberlakukan.
Gibran juga menduduki posisi di Jawa Tengah.
Di situ bukan wisata hiburan, bukan tempat wisata.
Menikmati hidangan tradisional Indonesia ditemani dengan angin yang berhembus dan bunyi lonceng.
Kita bisa beli emas, terus kemudian kita bisa simpan.
Berlanjut selama 2 tahun ke depan.
Yang cowok waktu itu.
Gue jadi tuh bener-bener pertama kali gue main basket.
Secara logika, semakin besar investasi, semakin besar pula lapangan kerja yang diciptakan.
Mungkin karena lu paling tinggi sendiri kali.
Para pedagang nasi goreng ini berasal dari daerah berbeda-beda di Jawa Timur.
Kita bisa melihat lagi sumur dan juga puing-puing bangunan yang menandakan.
yang masih menjadi bagian dari jalur jalan lintas selatan.
Dan dikelola paguyuban masyarakat bernama Paguyuban PLTMH Kalimaron Seloliman.
Acara ini merupakan ajang silaturahmi untuk berkumpulnya para pencinta VW Beetle di seluruh Indonesia.
Ketika Menteri Perhubungan mengimbau.
Yakni di sebelah sini adalah untuk komunitas Armenia.
Saya masih ingat waktu menang itu rasanya kayak jalan kayak terbang benar-benar.
Tapi juga mampu menghidupi keluarga para penjual dan warga sekitar.
Itu udah selesai Oh, udah selesai IBL.
Ya, ya, berarti terakhir Firdan juara MVP.
Karena Firdan lihat saya baru masuk sma.
Di warung gua doang yang orang beli boleh masuk ke dapur. Oke.
Biasanya kan kalau belanja identik dengan subuh atau pagi.
Dan sudah kita buat dalam anggaran tersebut.
Smart power menggunakan soft power.
Dulunya untuk pariwisata, Pak.
Warga memang dikumpulkan? Iya. Oh, rame dong Pak pada saat itu?
JJLS ini akan membawa Anda melintasi Kabupaten Bantul.
Oh, eh bukannya tapi kalau di Merauke tuh emang dasarnya orangnya tinggi tinggi ya le ya?
Nah, ini dia Eka, apa kabar?
Dua itu doang sih maksudnya yang mungkin bakal improve.
Dan Trans Sumatera non tol 4,5.
Karena kalau gue, menurut gue secara idealnya.
Termasuk di lembaga penelitian infeksi di Prancis yang disebut IHU ini.
Nah, ini untuk yang pertama saya mau coba nasi bakarnya dulu ya, Bu ya.
Apa sih yang bikin Eka sampai sebegitunya banget sama musik?
Kan IBL ada jatah 3 kali pemain.

Yaitu Bapak Kevin Evans.
Terus dia lebih less starchy.
Atau saling kirim-kirim makanan, saling kirim-kirim paket.
Di Indonesia Patriot kan Derek kan.
Ini 4 jam.
Tetapi untuk masyarakat yang memang ingin melintasi kawasan ini tanpa memiliki tiket,
Dilisensikan dalam bentuk proprietary.
Itu mereka udah bisa lari ke arah-arah perbukitan.
Yang mengelilingi Masjid Kuno Bayan adalah makam pengikut pendiri Masjid Kuno Bayan yang merupakan penyebar agama Islam.
Para seniman harus diberi martabat yang tinggi.
Ada ruang terbuka dan bangku yang cukup luas dan nyaman jika ingin berkumpul bersama teman maupun kerabat.
Yang jelas tatap muka ini bisa dimaksimalkan untuk menguatkan apa yang kemarin hilang.
Itu adalah putranya, mendukung putranya, tentu harus dilaporkan kepada KPU dan kepada publik.
Community Lounge yang dapat digunakan.
Namun rumah tak terkesan gelap karena kaca-kaca besar dan kisi-kisi jalinan anyaman.
Karena saya sudah apa kayak buang semuanya begitu, kayak lepas gitu. Jadi kalau misalnya basket ya harus fokus dengan basketnya gitu.
Dosis vaksin Moderna dari Amerika Serikat tiba di Indonesia Minggu 11 Juli 2021 melalui jalur COVAX.
Jadi bukan suara aja, tapi muka lu juga putus-putus.
Setelah itu diamkan adonan selama 30 menit.
Oke, Chen, ada tambahan nggak Chen? Dari lu, Chen?
Harus beras yang perak biar ada teksturnya.
Film horor terkenal tanah air.
Kalau kompor ya kadang-kadang itu nyalanya keras atau.
Itu kan tahun istilahnya.
Nah, sementara kalau dia jadi objek sasaran, ancaman pidananya lebih berat loh.
Dan mereka melihat Pak Jokowi ini sebagai kader PDI Perjuangan yang harusnya taat terhadap perintah partainya.
Kalau dikasih ini aromanya lebih mantap.
Kayak perdebusan kayak gitu suka. Jadi.
Ini katanya Lea masih di hotel di Jayapura ya Lea? Iya.
Sebagian menggunakan sistem bahasa isyarat Indonesia, sebagian lain menggunakan bahasa isyarat Indonesia.
Ada satu hal yang bisa menjadi faktor pulihnya seseorang dari gangguan kejiwaan.
Kekerasan yang terjadi selama seminggu yang mengejutkan Sydney telah memperbarui seruan kepada pemerintah.
Cuman ya karena seneng ya, karena seneng.
Ya pasti ada tujuan-tujuan lain lah.
Setelah setengah kering, bahan oyek akan dikukus menggunakan dandang dan kukusan seperti ini selama 15 menit.
Perang pribadi antara tokoh-tokoh Perdana Menteri.
Oh, jadi ada kericuan ketika.
Dari sejumlah warga masyarakat informasinya.
Untuk membantu mendukung pasien yang berjuang.
Akhirnya surat suara ini dibuka oleh semuanya.
ketungan pajak untuk pemotoran dan komitmen untuk delapan puluh dari australia
Dia cuma nembak 3 kali loh kemarin.
Gimana menit playnya mereka yang.
Pembuat konten atau konten kreator pun menjadi profesi yang diminati.
Kenapa Juan bakal kecoret karena posisinya dia itu.
Sejumlah kecelakaan yang melibatkan sepeda listrik telah menjadi perhatian kepolisian.
Terus prestasi-prestasi juga banyak.
Mereka bercerita itu sangat ngebantu gitu loh.
Atau juga biasa saya dengar dari insek juga bisa.
Meski bukan berada di jalur utama, Jalan Daendels kerap dipilih para pemudik.
Jadi dia 2019 juara kemarin, 2020 ini nggak main dia, pensiun.
Itu kan adanya proses beberapa tahap ya.
Pertandingan timnas kemarin ya, sedikit review aja.
Karena memang ada prosedur khusus untuk penanganan VVIP.
Di zaman modern, memasak dibuat mudah dengan kompor gas atau kompor elektrik.
Kalau sore sore kayaknya masih ada yang main sendirian ya kak ya?
Sebelum dan setelah ada pemain asing, justru menurut gue lebih bagus mereka tanpa pemain asing sih.
Ya, kebun apel seluas 2 hektare milik petani apel Kang Ilun di Desa Pujon Kidul, Kabupaten Malang, Jawa Timur ini saat panen memang dibuka untuk wisatawan.
Ketiga saksi Ferdy Sambo meminta saksi Ricky Rizal Wibowo memanggil terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Saya kira proses adaptasi itu pertama yang menjadi penyebab kenapa perusahaan ya tergerus ya dari sisi keuangan.
Ya gini kok, aduh jadi lupa gue nanya apa.
salah satu korban adalah anaknya yang bekerja sebagai asisten rumah tangga di toko ini
Saya langsung dapat tawaran jadi dokter basket.
Etape pertama Ride Venture 2021 dimulai dari kawasan Kota Baru Parahyangan, Kabupaten Bandung Barat.
Karena berani kontrak apa pemain-pemain.
Punya visi juga, Bu, jangan lupa, Bu. Iya, dia.
Itu bakalan apa ya, bakalan kerasa banget sama kita untuk bisa jadi satu tim yang bagus gitu ya.
Kita itu sebagai antusias basket di Indonesia,
Yang mungkin terkandung dalam ikan yang terdampar tersebut sebelum dikonsumsi.
Nanti akan dimasak kembali hingga matang.
Ketika berwisata ke Kabupaten Lebak. Debus salah satunya. Sebelum pertunjukan, para pemain debus biasanya melakukan ritual yang dipimpin oleh sesepuh padepokan.
Enggak usah bicara itu.
Buktinya PDIP mengajukan calon sendiri.
Cipinang, Jakarta Timur, antrian bahkan sudah mengular sejak pukul 11 siang. Kalau bebek.
Bisa dapat pelajaran berharga lah di FIBA Asia Cup ini.
Dari pertama ya, kalau pertama banget sih enggak kan karena waktu SMP.
Nah, yang 15 yang sekarang itu masih intens di bawah panduan saya.
Harus dipahami bahwa kenaikan tadi seperti disampaikan Pak Dirman itu suatu keniscayaan.
Iya, enggak, tapi Yudiantara ngomong-ngomong gue sempet ngeliat highlightnya dia kan alumni SMA 1 ya, dia Wijanata bagus.
Jadi biasanya memang kita selalu mempunyai.
Tapi menurut lu gak ada yang mengejutkan ya Alec ya?
Agak kesal kalau bahasa saya begitu.
Karena yang namanya DeFi itu kan decentralized gitu ya.
Menyelesaikan ini ketidakcocokannya ini kenapa?
Sudah menjadi pemandangan biasa, jembatan kecil sepanjang 35 meter ini dilintasi oleh sepeda motor yang hilir mudik mengangkut penumpang.
Sebelum disambung gagang, arit yang telah diasah akan disepuh.
Lokasinya atau orang-orangnya?
Di setiap krisis itu sebenarnya ada peluang.
Jika pemerintah tidak melakukan apa pun.
Karena menurut Rasulullah ada satu malam yang value-nya, nilainya.
Gulai yang satu ini sudah cukup digandrungi.
Itu tuh kalau cedera dia mendingan resign, dia nggak ikut.
Putusan Dewas KPK yang hari ini dibatalkan, ditunda.
Nah terus lu di SMA 3 tuh tadi kan baru masuk ini apa salah satu SMA paling oke lah di Jakarta ya.
Mereka kebal terhadap peralatan yang digunakan.
Pada waktu kejatuhan Pak Harto, banyak orang yang sebelumnya itu iri dengan saya.
Saat ini 2 juta warga Jakarta telah memiliki STRP.
Iya, dulu emang koko kurus kok ya?
Katakanlah wali kota begitu.
Nah, sayangnya memang teman-teman di tanah air juga ada tradisi lain.
Tapi bagaimana dengan Israelnya, bagaimana dengan negara lain?
Tetapi kalau misalnya dibandingkan dengan penyelenggaraan pada tahun 2021 lalu,
Kita pengen denger sih cerita lo sebenarnya awalnya itu gimana sih?
Masih memegang teguh tradisi kebudayaan serta adat istiadat.
Nah, karang-karang di sekitarnya juga menarik.
Makanya saya bilang jangan.
Maka sumur resapan hanya sanggup menangkap air hujan 3
Itu kebanyakan mereka dalam kondisi ekonomi yang sudah habis-habisan juga.
Kalau kadang kadang saya kalau misalnya lari di GBK gitu dok ya.
Dari segi pemerintah dan juga dari masyarakat.
Jika engkau ingin membangun sebuah kerajaan.
Rencana ini masih dikaji bersama berbagai pemangku kebijakan.
Tapi kembali lagi kalau misalnya ada reasonnya ya.
Dokter memperingatkan bahwa data tersebut mungkin membingungkan.
Yang sudah disiapkan oleh sekolah.
Pengamat pendidikan Indra Charismiadji menyebut salah satu keunggulan homeschooling dibanding belajar di sekolah adalah dapat membentuk karakter anak untuk memiliki rasa tanggung jawab terhadap pendidikannya.
Ikutan sholat Idul Fitri, kan tidak perlu seperti itu.
Tolak-tolak dulu, jangan turun dulu.
Baik Pak, kita tahu semua bahwa di Australia ini kan beragam bahasa asing.
Makanya saya mengatakan ada old jobs, ada new jobs, ada old skill, ada new skills.
Islam datang di Lombok itu dari Sunan Maulana Malik Ibrahim.
Karena gue ngerasa, aduh, kok aneh banget ya.
Direktur dan Profesor dari Studi Asia.
Ya gimana emang orang luar size-nya emang udah pasti lebih gede kan, sejarahnya emang udah begitu, belum bisa dirubah sekarang.
Kalau di Jakarta kalau nggak ke mall ya ke mana lagi tadinya ya.
Kan cukup berat juga nih, gimana?
Tapi biasanya pemilu selalu meningkatkan konsumsi masyarakat.
Maksudnya ada efeknya juga nih menurut gua dengan adanya pandemi ini.
Ini sesuatu yang sulit dan pasti akan bisa kita lakukan.
Wah, lumayan berat sih harusnya biayanya.
Pasti banyak dampak karena memang banyak grup yang cancel dan harus ditunda dulu ya, Kak.
Seporsi kecil pulut durian Eva di atas daun pisang cuma seharga Rp10.000.
Butuh keberanian serta objektivitas untuk menganalisis.
Soal pandemi COVID, tentu kan kebersihan menjadi poin utama bagi para tamu.
Wartawan yang sudah senior ya di Bandar Lampung. Ya.
Kalau nggak bayar nanti surat keterangan lulusnya ditahan, ijazahnya ditahan gitu ya.
Lantas apa respon dari petani garam Indonesia dengan kebijakan impor oleh pemerintah?
Kalau Widi kan dia kalau kita lihat akhir-akhir ini kan dia udah bisa nembak juga. Terus dia berani drive.
Liga berjalan lagi kan kayaknya tanpa pemain asing nih kok.
Ya, 120-an lah pokoknya.
Sepupu saya main di klub dulu ya.
Yang memang ikut dalam proses pembelajaran.
minta nomor teleponnya dia, tapi gue nggak pernah ngedeketin dia.
Karena biasanya memang ada teknik tertentu.
Enggak, emang suka sih, suka warna pink, suka Barbie juga.
Ya, gue harapnya bisa ketemunya yang oke oke juga kayak Australia mungkin, kayak China.
Mahfud MD itu berbicara mengenai soal kebangsaan.
Ya, sebetulnya aturan itu ada.
Oke, pemirsa, pekerjaan saya di tempat tidur.
Serta Skuadron 33 Lanut Hasanuddin Makassar.
Kalau dikenal sih sebagai apa ya? Sebagai mungkin lebih sebagai Jeremy aja yang dulu main basket, ya kan?
Ternyata terinya tuh nyambung banget rasanya dengan si
Gitu kalau gue sih.
Harus memberikan contoh dan bersama-sama.
Dan dari Borneo juga nggak kalah.
Buat saya puasa itu tantangannya bukan.
Jadi diberlakukan PCR misalnya seperti itu.
Ia akhirnya memutuskan membeli oksigen kalengan untuk berjaga-jaga apabila dibutuhkan.
Nggak bakal lupa karena saya lihat teman saya juga udah shock berat gitu loh.
Mas Kurnia, bagaimana Anda melihat setidaknya ada lima.
Kalau yang dijual dengan cangkangnya biasanya menyasar pembeli yang memiliki rumah makan seafood.
Sehingga hal ini memicu.
Yang seolah olah menjadi endorse dari Partai Solidaritas Indonesia.
Puluhan hektar lahan jeruk pamelo dikelola oleh empat kelompok petani.
Tapi sebelumnya lu udah pernah udah ini kalau sama partner lu si CO sama si Valen udah deket atau belum?
Tapi juga bagaimana jika ada beberapa pihak yang sebenarnya mau tes saja.
Harga antara Rp55.000 hingga Rp125.000 untuk makanan dan Rp35.000 hingga Rp40.000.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
BWF kalau punya peraturan jangan seenaknya sendiri.
Balik lagi ke perspektif lah ya, Bo ya.
Seperti kombi, juga varian itu layaklah untuk dipertandingkan.
Ke Jakartanya yang sulit, abisnya tiket mahal. Murah.
Itu kan SDN Ciloma itu beberapa kali roboh.
Sementara mereka menggunakan sepeda listrik, motor listrik, atau mobil listrik itu di jalan raya.
Pokoknya ada perbincangan kita sama Derek cukup lama juga.
Di Amerika akibat bunga yang terlalu tinggi ini.
Memang bahasa isyarat itu adalah bahasanya yang dimiliki oleh tunarungu dan tunawicara.
Karena dia baru pertama kali pergi ke kebun binatang.
Jadi pasar punya ekspektasi bahwa ketika ke depan satu pemimpin memimpin, ada sektor, ada saham tertentu yang lebih diuntungkan.
Ya, memang ini jadi perhatian global saat ini bahwa sebenarnya perang yang terjadi di jalur Gaza ini.
Jadi sejarah dari lahirnya Hamas yang kita lihat hari ini pun.
Jakarta Widya Stuti menyebut.
Yoi, ini kalau teman-teman denger juga, teman-teman Abbas Talk denger.
Ada logo jasa penyedia jalan tolnya.
Mending kena itu kena ujung papan anjir.
Para penderita kanker darah terpaksa tidak bekerja.
Boleh nggak nih lari untuk 40 tahun ke atas?
Dari Semarang sih ada sih ya.
Khususnya pemain pemain muda nih yang mau menjejakkan gitu ya langkahnya di bidang e-sport, khususnya jalur profesional.
Bagaimana kita itu diarahkan untuk mengalihkan teknologi kita.
Walaupun secara agregat jumlah pengangguran secara total itu mengalami penurunan.
Pada saat Juli yang lalu dia naik kelas 12.
Karena kalau misalnya mereka sendirian gitu di jalan atau sama teman-temannya, kadang juga bercanda di jalan gitu.
Ya makanya gue gak mau terlalu kayak misalnya.
Selamat malam Mbak Rani, sehat selalu.
Baik, baik. Potensi untuk putaran kedua ini sangat besar ya, kita simak pernyataan dari sejumlah lembaga survei ya Mas Revo.
Latihan terus ya tiap hari ya?
Untuk kita taruh buku. Akhirnya ya udah kita bongkar jendela-jendelanya.
Terima kasih loh udah menyempatkan waktunya untuk bisa bertemu sama saya hari ini.
Yang pertama tidak boleh berzina, tidak boleh mabok-mabokan, tidak boleh menipu, dan sebagainya yang buruk-buruk.
Dari rilisan tersebut, beberapa nama sekolah memang sudah dikenal sebagai sekolah terbaik tingkat nasional.
Jalan Daendels menjadi jalur alternatif mudik ketika melewati jalur pantai selatan Pulau Jawa.
Ada ketutupan gitu loh.
Menurut petugas, pihaknya melakukan pemeriksaan terhadap sapi jenis simental ini.
Masih banyak hal yang bisa dilakukan.
Kalau hitungannya misalnya gini, 20 konten yang dihasilkan ya, yang di-upload dalam waktu satu hari.
Sebenarnya tidak sepenuhnya seperti itu.
Koleksi terbaru dengan konsep ramah lingkungan menjadi elemen utama rancangan dan produksi.
Uh,
Tidak ada koherensi dalam pengambilan kebijakan.
Kasus korupsi yang menyeret Syahrul Yasin Limpo menambah daftar panjang menteri era Presiden Jokowi yang tersangkut kasus korupsi.
Itu bau banget mungkin Abraham kemarin nembak 2 kali.
Di Daerah Istimewa Yogyakarta, Jalan Daendels dimulai dari Kabupaten Kulon Progo.
Apalagi sekarang mereka punya rookie yang cukup bagus kan si Samuel Devin itu.
Jadi bagaimana dia bisa membangun.
Ketika nanti diperkuat lagi malah jadi pers menjadi sulit bergerak gitu loh.
Sebenarnya itu udah bahaya banget sih.
Oligarki gitu ya. Nah, itulah politik. Nah, itulah politik.
Sekali lagi kita ingin memberantas korupsi di Indonesia.
Ngebangkitin semangatnya tim tuh bagus loh. Oke.
Yang kami sesalkan lagi adalah.
Ya karena kepemimpinan kelompok Indo juga.
Saya sempat jarang berkata gitu.
Banyak banget yang nggak pakai APD dan itu tuh berbahaya banget.
Ada pernah dia kalau tanding pernah.
Apa Cen? Nanya apa Cen?
Si Gregory, si Elga sama si Franklin ya.
Mereka tembak dari kapal juga.
Apa ya, seleluasa itu Pak Peter untuk bisa menyuarakan pendapatnya, terutama terkait bangsa ini, Pak Peter?
Dan di posisi kedua ada pembalap dari Pata Yamaha yaitu Toprak Razgatlioglu dengan skor selisih sekitar 82 poin.
Itu kalau di asrama kan disediain juga.
Pelayannya manggil, "Mas Andre, Mas Andre, silakan."
Yang mungkin dipersembahkan untuk kedua mempelai ini?
Setiap menu juga memiliki bumbu yang berbeda-beda.
Ayo dong, manajemen lah.
Situasi gimana caranya teammates-nya tuh bisa dapat skor yang lumayan.
Karena itu, Soputa menjadi pilihan kedua saya di Bolsel.
Ataupun memasuki tikungan-tikungan yang memang dikenal cukup mengesankan bagi para beberapa pembalap yang memang sudah pernah melakukan balapan di sini.
Karena kelihatan anak-anaknya sebetulnya doyan banget lah.
Pak Pandu, tapi juga kita juga meskipun tidak kita harapkan.
Ada juga sosok Jokowi di belakangnya.
Rupiah tergantung lauk yang Anda pilih.
Dan menurut gue sih memang jadi advantage sebenarnya.
Saya tadi kasih satu gambar ya ke CNN sebelumnya.
Tadi Mas Burhan udah sebutin soal data.
Dok, tadi gejala sudah disebutkan.
Pemerintah tidak memberikan relokasi.
Apakah sekolah itu sudah memastikan semua tenaga pendidikan dan kependidikannya.
Varian ini sesungguhnya memiliki mutasi juga yang banyak.
Luka diabetes itu bagi pasien saya itu dekat sekali dengan kematian.
Sosok Marco dan Elton adalah bukti bahwa keterbatasan bukan menjadi halangan.
Ya sebenarnya kalau misalnya mereka bisa memproduksi konten sendiri dan.
Meskipun harga parsel COVID-19 terbilang mahal, namun masih ada orang berminat membeli parsel COVID-19. Salah satunya Nisa Setia Hadi.
Tapi saya lebih ke produksinya.
Yang pertama adalah siapkan minuman yang bisa cepat menawarkan rasa pedas di lidah Anda seperti susu putih hangat yang baru saja saya minum ini.
Itu cuma nuker Seth Curry doang sama Josh Richardson anjing gue.
Persen pemilih didominasi oleh generasi milenial dan Gen Z.
Tapi memang yang tidak kalah penting tidak hanya kita bicara di jalur tol ya, Renat ya.
Yang kami tuntut di antaranya adalah tadi.
Which is my most important support.
Mereka hanya memperoleh 2/3.
Windows 2 ya, Chen ya. Betul. Bentar lagi. Terus, ya bentar lagi.
Waktu itu Kak Cecep memanggil Adi Pratama.
Karena kita menselaraskan dengan sebuah keinginan.
Dalam perkembangannya, telur asin tidak hanya akan direbus, tapi diolah menjadi beberapa jenis olahan.
Saya semifinal kalah sama Paul Eric.
Tapi akhlak dulu. Yang pertama, tidak boleh sombong.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Itu suara kami misalnya ada 10.
Bagaimana caranya kita mendapat teknologi untuk penuaan air laut.
Saya di apa istilahnya di.
Pasti beda-beda. Ada yang oh pengen prestasi lah.
Menjadi bendungan membuat mayoritas warga sulit beradaptasi untuk alih profesi.
Kalau bengkel nggak kepikir.
Widi juga masih panjang ya, Bu, perjalanannya.
Lu bayangin playoff ya, Louvre misalnya lawan SM.
Karena di debus juga yang pertama kami diajarin debus itu bukan debus dulu sebetulnya.
Pada hari yang sama, ribuan ikan juga dilaporkan menepi.
Dengan jumlah uang atau nominal yang sekian.
Anyaman ini kita buat dari.
Jadi tuh emang dasarnya tuh.
Dulu tuh kalau Metro tuh nggak pernah ngambil dari luar.
Internasional Indonesia Usman Hamid.
Ya, makannya harus digeragoti alias digerogoti supaya puas dan bisa menjangkau hingga ke sumsum tulangnya.
Soalnya seru gitu sama teman-teman, kadang main gitu di jalannya.
Itu juga pengulangan dari Abu tuh. Sisanya.
Hasilnya itu Tuhan yang nentuin gitu.
Kemampuan AI untuk memproses data besar dengan cepat dan akurat menjadi kelebihan yang dapat mengubah cara bisnis bekerja di berbagai sektor industri.
Nah, sebelum saya ajak Anda masuk ke dapurnya, kita belanja dulu ya.
Kemudian untuk mancingnya bisa dua konten.
Deket banget dan emang nyatu sama stadion.
Kalau partai besar maka alokasi kursi menterinya harus lebih dominan.
Tapi aku mainnya juga so far bagus sih.
Itu tidak harus mundur itu.
Menyajikan hasil olah tangan kawan-kawan tuli yang bernaung di Kaleb.
Tetapi juga melestarikan lingkungan dengan mengolah sampah.
Kan lama di Jakarta juga kan istilahnya gitu.
Debat Cawapres ini merupakan debat kedua dalam rangkaian debat Capres-Cawapres pemilihan Presiden 2024.
Bu Margaret sudah berbagi perspektif bersama dengan kami.
awal main basket sampai sekarang tuh
Nanti masih akan dicuci bersih sekali lagi dan akan dimatangkan sekali lagi.
Maksudnya ngelihat ada.
Lantas, apa dampaknya bagi Indonesia? Kita akan mengulasnya untuk Anda bersama 2023 Resesi Dunia.
Nah, lalu bagaimana implementasinya dan juga kapan lembaga tersebut akan dibentuk oleh pemerintah?
Kalau itu nggak tantos, nggak tahu berapa bulan surutnya gitu.
Di empat itu di atas.
Mengenai kemungkinan meninggalkan FIFA menyusul keputusan otoritas sepak bola dunia itu.
Bisa mendapatkan informasi saat itu juga.
Wah, kalau didengar Mas Taufik Hidayat ngomel loh dia ya Mas.
Perjalanan dimulai dengan mengarungi Sungai Mata Indo menuju lautan untuk
Bawang putih dan bawang merah, serta terasi.
Meski aroma khas arang banyak disukai,
Reaksi reaksi yang muncul tentu akan beragam.
Bagi pengunjung, Barbie Playground merupakan taman bermain yang bisa digunakan untuk mengekspresikan kecintaan mereka kepada Barbie.
Udah dapat beberapa tawaran dari lumayan sekolah-sekolah bagus lah.
Ini pembatasan kuota adalah penyesuaian dengan jumlah kapasitas kapal yang ada.
Kalau ya tim kan mungkin beda-beda lah.
Dan ternyata memang kalau saya lihat pengalaman di Kapacolo itu ibu-ibu ini lebih sangat teliti ya begitu.
Ya, tahun 70-an ketika ada masalah harga minyak naik tinggi gitu ya.
Background, aku belajarnya dari om sih.
Di Aduway, panen berlangsung selama 2 minggu setelah sasi dibuka.
Netizen dan pengamat-pengamat ini.
Ya, San Beda Filipina ya.
Semua rata sih kalau gue bilang ya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Ya, sekarang bagus sih. Kemarin kan ada juga tuh yang kayak All Star tuh dari sekolah saya, S2.
Jadi mulai dari aku sih paling sih. Dia sepatunya banyak banget.
Tapi kalau melihat gaya Pak Jokowi kan Pak Jokowi biasanya nanya.
Atau strategi untuk menciptakan lapangan pekerjaan tidak lepas daripada kebijakan di investasinya.
Jadi berbeda dengan MIS-C pada umumnya.
Dapat infonya sih di sini ada sumsumnya gitu ya.
Dan ternyata jangan-jangan Anda sudah mencapai.
Jadi udah sakit loh jalan itu.
Dan sejak sejarahnya 2004 gitu ya.
Menjadi solusi bagi masyarakat.
Nah, di sini itu jarang, bahkan kayaknya setahu saya belum ada gitu.
Saat pasien saya yang waktu saya rawat pertama itu sembuh.
Kesigapan dari perangkat perangkat yang ada di lapangan.
Kalau saya bekerja sama dengan hanya salah satu partai,
Si labu ini lembut sekali.
Tapi itu juga dalam satu sisi ya timnas juga waktu itu bingung posisinya menurut gua.
Karena kita ingin mendapatkan bayi yang masih bisa deep sleep.
Yang ingin disampaikan? Kalau dari saya, yang penting dia sehat. Saya sadar dia bukan tipe orang yang
Itu ngerusak aset lo gitu kan. Aset harus.
Pembicaraan tersebut tentu banyak hal yang dibahas dari mulai soal pemerintahan.
Jadi ini nggak tahu ya. Kita kayaknya tiap minggu bakal ngobrol.
Maksudnya dia, gue bukan marahin sih, tapi gue kasih tahu keras gitu, dia emang dia step up gitu loh.
Boleh tuh, siapa tahu kan. Ini buat
Sarana edukasi bagi masyarakat sekitar.
Yang kedua, kapan dan bagaimana data pribadi terungkap?
Meskipun mungkin ada tekanan dari suku bunga yang.
24. Nuban itu lahir 98. Jadi.
Ia meminta masyarakat waspada terkait dengan potensi bahaya toksisitas.
Kalau misalkan kemudian kita kembali ke sistem tertutup.
Papa mama yang ada yang tinggi?
Bagaimana kita sebagai pelatih pun harus bisa menjelaskan kepada orang tua.
Tapi kebetulan saat ini saya dan suami.
Salah satunya Reinhard Nixon Garam.
dua belas dua belas ya eh dua belas berapa ya temen gue lupa lima belas kalau nggak salah
Kalau lo tahu Koko Hengki itu pelatihnya. CLS. Ya.
Itu yang akan ditanam pada akhir November nanti ya.
Atau memenuhi kekurangan dari yang sudah dilakukan checklist oleh pemerintah daerah.
Lu sempet ngobrol juga kan sama Michael James sama Rocky juga di YouTube-nya kan.
Jadi kita di prospek sama Pak Yusri Lestari di Satya Wacana.
Ini mungkin kita harus melihat dalam konteks alokasinya begitu ya Pak ya.
Berbagai cara dilakukan pemilik restoran untuk memikat pembeli.
Selamat malam Mbak Tiffany, gimana kabarnya nih?
Muncul gitu dari kolega atau dari.
Kami terus menghimbau kepada WNI.
Ada insiden yang membuat arit yang ditempa Guntur justru patah dan menancap di dada sedalam 2 cm.
Jadi memang harus ditonton oleh orang dewasa.
Nggak terlalu dalam juga, tapi saya ngikutin gitu.
Yang kedua adalah dana darurat.

Komunikasi antara kedua belah pihak.
Walaupun terakhir beliau punya kartu anggota PDIP.
Dalam ulang tahun terakhir misalnya Presiden Joko Widodo memilih untuk melakukan lawatan ke luar negeri.
Sedangkan Eric Gosa kan emang kemarin.
Formulir kesepakatan antar parpol.
Dan kita kenal itu sebagai gedek.
Kata sang pemilik, topping durian yang melimpah di atas pulut ini agar pembeli tetap bisa.
Tapi Clippers baru dapat Ibaka.
Nah, gimana Anda bisa menggali potensi-potensi yang ada di diri Anda?
Dan kita minta tanggapan-tanggapan anggota dewan.
Ngunduh banyu berarti mengambil air.
Lalu kita ada raspberry coulis atau sausnya.
Jadi nggak direkayasa misalnya supaya masak jadi cepat apa gitu kan.
Tujuannya agar bumbu semakin meresap.
Sehingga perusahaan investor umumnya ya termasuk di industri manufaktur itu mendorong untuk lebih menggunakan teknologi.
Buktikan apakah yang bersangkutan memang melakukan pembunuhan.
Makanya kenapa Pro Handle untuk pemain-pemain Indonesia, atlet-atlet profesional.
Kenapa nggak fokus sama satu aja? Atau apa gimana caranya akhirnya bisa membuat kayaknya pangsa pasarnya nih yang ini deh gitu?
Pada siaran pers tentang prediksi mudik Lebaran tahun ini.
Ini pertandingan pilpres lawannya itu bukan hanya Prabowo Subianto.
Permintaan penghapusan juga dikritik oleh pemilik X, Elon Musk.
Jadi begini, BPBD tentunya kan kami berkolaborasi ya.
Yang kita penting kita lakukan adalah memastikan bahwa masyarakat dapat hidup selaras dengan alam.

Ya walaupun ya kalau untuk ningkatin level.
Perdana Menteri Netanyahu di Israel.
Baik, terakhir saya minta pandangan Anda.
Buat persiapan Lebaran nanti.
Nah, edukasi kita coba melalui para siswa ya, para generasi.
Agar dana THR dapat bermanfaat seoptimal mungkin,
Agak lama hampir 1 tahun gitu main 3x3.
Le'leng bajunna cakkuri di.
Sehingga negara bisa meminta maaf kepada para korban dan keluarga korban.
Setelah ada hatchery, Pak Basri dikasih bimbingan.
Itu selalu ada kelompok mereka yang belum menentukan pilihan.
Jadi semakin ada kerak di bawah,
Apa, kelas 2 itu kita SMA 3 juara DBL pertama kali di Jakarta tahun
Beliau katakan bahwa ada sperma.
Dan hasilnya, singkong yang telah lunak menjadi serbuk atau tepung.
Yang mestinya kita di luar dugaan lah ya. tidak pernah ada di peta persaingan ya.
Melihat beberapa big man muda dari pemain-pemain timnas Indonesia juga.
Ya, tapi malam aku bawa dari Indonesia.
Tetapi kita bisa di bawah payung penyelamatan dan perbaikan.
Apakah kita bisa mendapat keadilan dari negara ini atau tidak, atau.
Juga ya. Jangan lupa lah.
Terus kan kalau saya kan tanding tidak boleh buka komen-komen kan.
Dan ini sebenarnya kritik keras ya buat pendidikan.
Dia rujukannya kan di rumah sakit di Tangerang.
Itu yang sebenarnya kita ini nikmati.
Hingga tak perlu ada lagi yang tergusur secara tidak adil dari proyek infrastruktur.
Nah, kalau dari area yang terbuka terus dia lebih tinggi.
Selain itu, Mbah Bejo juga mengaku mampu mengatasi motor atau mobil yang mogok dengan kerusakan ringan.
Tapi memang seharusnya tidak bisa buru-buru.
Nah, kalau kita berbicara terkait dengan cuaca,
Tetapi kemudian kita percaya ya terhadap smart contract yang ada gitu.
Itu justru bukan konstituen.
Oh gitu, lagi balik kebetulan atau gimana?
Membantu sang istri yang menjadi pengajar di lembaga pendidikan anak usia dini.
Sama ada yang ini berat sekali, taripang sepatu, ada yang susu, dan juga ada taripang malam.
Lalu, gaya berkomunikasi yang buruk, kejam, dan mengintimidasi.
Tidak menggunakan fasilitas negara kan itu.
Misalnya privasi dan keamanan, pengangguran, pengurangan keterampilan manusia, keselamatan dan keamanan sistem.
Nah, pada fase seperti ini, fase di mana burung sangat suka.
Lebih-lebih jika hunian dibeli melalui developer.
Sapi ambil air dulu sama mama. Saya kalau ambil air di sumur, terus airnya dibawa pulang pakai ember.
Son, ini gue ngomongin gaya hidup ya.
Tapi kan biasanya nggak tahu jalan-jalan juga.
Gue sebagai supporter timnas sangat senang. Iya, tapi maksud gue
Pengunjung yang ingin menginap di hutan mangrove ini dapat menginap di gazebo yang disediakan.
Dan hasilnya kita tidak tahu, misalnya di beberapa tempat pengadaan tanah di Jawa Timur misalnya.
Thank you banget udah diundang di podcast ini.
Kegigihan Elton untuk belajar.
Nah, ini dia colenak, oleh-oleh khas Bandung.
Seperti ori, sukuk retail.
Kalau di Sumba itu kan masuk daerah ketiga termiskin di Indonesia nih.
Nah, benar tuh. Cocok soalnya fisiknya.
Pernah sempet nggak sih kalian dengar ada berita?
Dengan syarat mengikuti ketentuan adat yang berlaku.
Dapat berapa dari berapa.
Tentang petunjuk pelaksanaan perjalanan orang di dalam negeri dengan transportasi darat di masa pandemi.
Kemudian menjelang Ramadan maupun Lebaran ya.
Semoga nanti kalau lanjut momentumnya berlanjut lah.
Tapi jangan salah, waktu gue jadi dokternya itu kita juara ABL dan juara IBL.
Kalau misalnya pemain baru yang kayak model-model Michael Kolawole.
Indra hasil karya masih keneh agak kurang normal.
Apa pertanyaan-pertanyaan yang kita buka di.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
Kayak Pras, Abraham, Lester, Vincent.
Meski pernah merasakan kehidupan modern di Makassar saat ikut orang tua bekerja,

Di dalamnya mungkin ada abusive gitu, tapi
Tuh, lihat, Anaya saja langsung semangat bermain.
Jadi ketika penanganan cedera itu nggak bisa tuh satu orang hebat sendiri tuh sebenarnya nggak bisa.
Oke, kita sambut aja. Ini kembaran gue nih namanya kurang lebih sama. Aboy, Alexander Franklin.
Sebanyak 30 sumur resapan dibangun di sini untuk mengurangi banjir.
Apakah mending seperti tahun ini sekarang yang kita buka?
Dan dia tuh bangga memposting itu di sosial medianya.
Sehingga terjadi pemugaran masjid dan lain sebagainya.
Tapi nggak diajarin basket sama sekali dari bokap ya? Dari papa ya?
Jam 5 tuh kan. Nih balesnya ya.
Putusan sela itu memerintahkan untuk berhenti memeriksa Nurul Ghufron.
Membangun kesadaran bersikap berperilaku untuk patuh terhadap protokol kesehatan.
Kerawanan pangan terjadi ketika seseorang tidak memiliki akses teratur.
Wah, kalau sebelum konflik itu sering kali Natal itu momen yang sangat luar biasa ya.
Pisang yang awalnya berwarna putih berubah menjadi kemerahan.
Meski tempat ini belum lama ditetapkan sebagai kawasan ekosistem esensial, Hanapi sudah melakukan penyelamatan telur maleo sejak 2000.
Kaleb dengan kafe dan galerinya sudah menjadi mitra Pertamina Patra Niaga sejak tahun 2019 lalu.
Nah, kalau sudah kesampaian berburu kuliner porsi jumbo,
Bahkan kalau mau jujur, debat kedua antar cawapres itu kan dinilai memiliki begitu banyak elemen or surprise-nya.
Jadi tekstur si bebeknya itu masih ada sisi.
Atau Surveyor Indonesia itu adalah lembaga yang sudah ditunjuk oleh pemerintah.
Besok sore. Tapi kalau misalnya nggak diangkat juga ada kemungkinan.
Melainkan langsung di dalam wadah agar praktis.
Nah, ketika jam 8 nanti sudah dapat boarding pass.
Kami secara spesifik mengkritisi.
Hingga 1 kuintal buah anggur.
Jadi pada prinsipnya dia proses merecovery kan, mengembalikan tubuh kita ke kondisi fisiologis semula gitu.
Menjadi disempitkan, menjadi hanya satu lajur kendaraan saja.
Juga menjadi perhatian kami.
Tapi gue baru mikirin deh ternyata.
Yang wajib untuk dikunjungi.
Kita semua tahu bersama bahwa.
Dokumen itu saya harus sensor, saya pilih dulu mana yang harus saya kirim ke jurnalis, begitu.
Agar tumbuh kepemilikan rumah jauh lebih banyak.
Jika satu orang menderita diabetes,
Eh, berarti tandingnya dua kali, Bo? Apa gimana sih, sekali doang ya?
Mempunyai kerangka yang jelas lah. Kerangka yang jelas.
Soalnya kan mereka kan kalau kita lihat kan ya khususnya pemain setapak gitu kan ya.
Si peserta didik juga mungkin dapat tugas banyak dari guru-guru.
Dimasukin namanya di Latin Amerika aja.
Ada udang segar, irisan sotong tumis, potongan fish cake, kerang,
Jadi kayak dijalanin aja gitu, ngomel-ngomel aja, aduh latihannya gini.
Dan kami juga harus menunjukkan sebagai partai tentu kami juga harus menunjukkan independensi.
Karena ini akan diambil matangannya ya Bang ya.
Tapi di dalamnya juga ada teka-teki yang harus dipecahkan oleh setiap pengunjung yang masuk.
Maksudnya kayak harus waktunya juga Perlu panjang juga tuh. Sharing, sharing.
Tak hanya dugaan manipulasi data, kuasa hukum pelapor Ibnu Syamsu menyebut bahwa para anggota KPU daerah tersebut juga menerima sejumlah intimidasi dan ancaman jika tak melakukan perintah dari atasannya.
11 bulan terakhir, Airnav Indonesia sebagai satu-satunya navigator penerbangan di ruang udara Indonesia.
Ia kemudian menyiapkan hidangan penutup yang juga berbahan teh.
Terus juga ada Alan Budi Kusuma.
Lu melihatnya persaingannya gimana sih Son di.
Sementara kalau untuk penumpangnya sendiri ada 5,7, itu naik sekitar 15% dari tahun.
Ya kan harusnya ketika ada diskrepansi.
Apalagi cara memesan dan mengambil makanannya juga mirip seperti di negara asalnya.
Tusuk jarum itu bisa menyembuhkan segala penyakit.
Dari nol, pemain pemain juga banyak yang.
Ini yang timbul di tengah masyarakat.
Terus programnya apa aja di sana?
Mengambil margin dari biaya studi tour itu untuk keuntungan sekolah dan seterusnya.
Ada 9 panggung hiburan rakyat yang nantinya berada di sepanjang jalan.
Jadi untuk mengarahkan pemilih gitu.
Untuk lokasi penanamannya, kenapa yang dipilih di sini?
Saya rasa Presiden Jokowi masih punya waktu untuk berpikir kembali.
Berarti dulu belum sempet ini ya?
Begitupun dengan air untuk mengukus yang harus ditambah secara berkala.
Dengan lulusan yang seperti itu.
Hoki sih emang nggak, hoki juga nggak kayak bener-bener hoki, main hoki turnamen, enggak. Cuman kayak latihan-latihan basic-basicnya aja.
Atau hanya menganggapnya sebagai mitos.
Sehingga kemudian ada faktor-faktor yang secara global juga ikut berpengaruh.
Para pedagang hewan kurban ini memilih mencari dan membeli langsung ke desa-desa kepada
Siswa juga keberatan juga dengan beban pelajaran yang banyak juga di sekolah.
Terutama kalau kita investasi infrastruktur, investasi di perbankan.
BPA sendiri lumrah digunakan pada galon, tempat makan, botol minuman, hingga peralatan rumah tangga berbahan plastik.
Mau sih, cuman kayaknya saya.
Kalau saya kira mungkin karena pangsa mereka relatif lebih kecil, memang mereka akan menaikkan lebih dulu ya.
Dan aftertaste-nya ada sedikit kejunya.
Saya sampai cari gitu.
Terus udah mau picknya udah dapet.
Randika, sempat main sama Randika juga di Metro.
Itu abu-abunya banyak.
Udah bisa dominate juga lah gitu.
Tentunya kita langsung masuk ke bilik.
Ribka tidak mengesampingkan perannya sebagai ibu rumah tangga.
Karena Venezuela harus ada investasi dulu baru bisa pasokannya masuk ke pasar.

Yang terpenting adalah dari narasi yang dibangun oleh Joko Widodo ini untuk respon Bulak Sumur.
Dan kenapa bisa ketemuan dan pacaran gitu?
Al Horford sebenarnya gue suka sih.
Kasus Sengkon dan Karta menunjukkan bahwa proses hukum yang sudah
Rugi materi segala macam itu udah hal biasa.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Dan itu susah diulang lagi tuh oleh siapa pun tuh.
Perempuan yang terbagi menjadi beberapa divisi, seperti divisi pendataan, divisi monitoring, pengolahan, komunikasi, dan penyelam.
Wilayah desa, sekitar 2000 hektare di antaranya adalah lahan tambak aneka jenis ikan dan tentu saja udang.
Lu 5 udah main prapon ya?
Harganya mulai dari Rp13.000 hingga Rp16.000 per porsi.
Tapi quick count sendiri ini tidak memiliki legitimasi.
Di mana penghasilannya itu minimal 10 juta juga.
Satu adalah jalankan hidup apa adanya.
Jadi banyak yang ada.
Oh, lebih cocok ini untuk dibikin menjadi getuk. Ya, ya.
Pemerintah sebenarnya sudah mempunyai mekanisme yang sangat ketat.
Biodiversitas itu sejak tahun 2022 itu sudah intens melakukan riset jelajah maleo yang bertelur di pantai.
Saya akan ikut berjibaku melawan api sesaat lagi di Ruli Files.
Comfy banget ini akan jadi sponsor kita juga.
Kalau sudah pipih, baru bisa disimpan.
Waktu cerita kalau Mas Kaesang mau nikah, Pak Jokowi waktu itu bilangnya gimana ceritanya, Pak?
Terus kebetulan tuh Michael juga lagi pengen, dia lagi mencoba mencoba syuting nih ikut.
Giat dimulai dengan pengecekan protokol kesehatan.
Jadi sedikit sekali hal-hal yang beli gitu.
Mampu menciptakan aliran listrik dari energi baru yang bersih dan ramah lingkungan.
Dan beri kismis di atasnya.
Ada model Federated Identity Management di mana Bapak juga untuk bisa menggunakan identity tidak harus pakai NIK.

Bagaimana menurunkan ego mereka.
Dan ini adalah cara untuk survive di masa pandemi ini.
Pengendalian COVID. Yang menjadi
Kalau saya mencermati pendapat ahli hukum Mbak Bivitri.
Sebenarnya welcome welcome aja kalau nanya.
Sejumlah pengunjung mencicipi berbagai macam jenis durian di Festival Durian.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Gresik, Jawa Timur.
Sistem kesehatan perlu direkonstruksi.
Dan teman-teman sejawat dokter anak mungkin juga bisa kemudian segera melaporkan kasus ini ke Dinas Kesehatan atau ada juga link IDAI ya.
Seberapa batas maksimal itu berapa kita.
Ini adalah Lion, nomor penerbangan 6.
Selanjutnya terkait dengan apa saja nantinya yang akan disampaikan.
Kalau gue berusaha menikmati sih, soalnya kan ini reguler kan tinggal berapa hari lagi ya.
Intinya pro kontra udah pasti ada ya.
Uhuy, ketika Komeng meraih suara.
Iya, jadi yang saya belum melihat adalah.
Memonitor lalu lintas penerbangan internasional di Indonesia.
Nah, sebenarnya kan PR-nya kita bagaimana antrian ini bisa tertib dan lancar.
Jadi mereka tuh kebanyakan bukan anak klubnya.
Ya, saya kira ini juga visi misi yang sifatnya normatif ya.
Disepakati bersama Pak Prabowo dan Gus Muhaymin.
Kita masih bisa melihat Pasifika aja sih.
Mestinya nanti di setiap titik-titik simbol kemacetan sudah ada yang berjaga tuh.
Desa Gelontor terletak di daerah perbukitan yang lokasi tanahnya tak ada hujan.
Yang biasanya tuh ada aroma-aroma khas lobaknya, kalau di sini nggak.
Ini menyebabkan orang berpikir pasar tenaga kerja Amerika terlalu kuat gitu ya.
Bisa ditutup sementara sih. Iya.
Ya, tak ada penghasilan tetap bagi para pemain debus.
Update sendiri data saya.
Nah, ini surplus yang paling banyak dari sisi tenaga kerja.
Gila kalau Warriors sih pinter ya sebenarnya ya.
Dan hasilnya ternyata tidak sesuai dengan.
Dan dalam tempo 3 bulan setelah itu, saya dapat notifikasi mendapat uang dari Advent.
Juta ini bukan barang kecil, bukan barang yang bisa diselundupkan tanpa terlihat.
Kenapa ini belum lagi tudingan tudingan lain.
Masuk pelatnas malah babak pertama kalah gitu.
Pp biasanya didapat dari daur ulang sampah jeriken atau botol kemasan oli.
Kans untuk playoff nya.
Nah, kamu mau nggak bantuin katanya.
Dan setelah kering kan digosok.
Mereka melihat peningkatan signifikan dalam jumlah orang.
Nah, ini yang menarik sebenarnya.
Nama itu ya hal penting untuk menciptakan.
Dari berbagai negara juga membahas bagaimana pergerakan dan penanganan penyakit ini di sejumlah negara.
Jadi ngilu harga bensin we jadi. Biasanya kan 10.000, ayeuna naik jadi ka pantai 15.000. Nembe nembe.
Dari sudut pandang spesialis kedokteran olahraga.
Tapi ada juga misalnya teman-teman jurnalis yang secara pribadi memang kemudian.
Setelah itu kerang-kerangnya akan menempel secara berkala.
Maraknya para pesepeda keluar dari jalur sepeda.
Waktu itu demonstrasi besar.
Komisi Pemilihan Umum atau KPU telah menetapkan daftar pemilih tetap untuk pemilu 2024.
Memilih pengembang yang sehat sebagai partner untuk mewujudkan cita-cita adalah langkah awal penting yang patut diverifikasi dengan seksama.
Jadi tidak bisa langsung disuplai ke perusahaan-perusahaan industri itu.
Jika puasa itu jatuh di waktu-waktu.
Ini saya lagi juga lagi campaign nih bahwa race di Indonesia ini sekarang suhunya lagi tinggi dan segala macam.
Lu sekarang yang fansnya LeBron James nih.
Pendaftaran, tapi juga mempunyai kebijakan.
Udah sampai di titik ini passionnya.
Akhirnya hari ini mau dipotong.
Di tahun ini setelah mereka mengikuti langkah-langkah BI Rate?
Tapi mereka harusnya dengan penampilan Sam Inswin.
Cuman dia hampir sama kayak Prawira nih.
Dan tentunya lagi apabila nanti sudah ada penyerahan kami juga akan kembali akan menghitung bersama-sama dengan BPK.
Quick count ini adalah mengambil sampel.
Di sini dewa penolong efek gitu yang muncul.
Karena tamu kita ini adalah anggota Dewan Pembina.
Ada Dimas juga kan.
Walaupun ada penolakan dari kakak sendiri itu ya.
Perencanaan Pembangunan Nasional Kepala Bappenas Suharso Monoarfa menyatakan jabatan bupati dan wali kota di DKI Jakarta mungkin akan dihapus jika ibu kota negara atau IKN dipindah sepenuhnya ke Kalimantan Timur.
Dan nanti mungkin sampai level puskesmas atau rumah sakit.
Delapan partai politik bersuara menolakkan penolakan terhadap pemilu tertutup.
Kondisi tanah di tempat ini rawan longsor.
Tapi kalau orang dulu gitu kan, pemain-pemain dulu kayaknya orang pasti tahu lu tadi dari.
Jadi Kampung Dolanan itu didirikan pada tanggal 13 Desember tahun 2016.
Untuk bisa mencetak seorang atlet.
Sekitar itu potensi dari.
Dan kemudian menimbulkan pertanyaan.
Di motor adventure, traksi terhadap medan itu sangat penting. Jangan sampai kehilangan kontrol bisa jatuh.
Jangan sampai ada noda yang tersisa.
Ya, SMP kelas 2 tuh baru tau basket.
Nah, kalau misalkan diisi penuh, takutnya memang tidak akan masuk di dalam si mesinnya ini.
Balik lagi ke bawah lagi lapangan badmintonnya.
Yang bagi warga orang Spanyol itu teksturnya matang di luar.
Untuk diperiksa dan diberikan vitamin.
Aryo mulai menggeluti aktivitas berdongeng.
Jadi Prawira Bandung di regular season menang 2-0 lawan West Bandit.
Nah, sementara separuh lebih kebutuhan BBM kita kan dari impor.
Ya, kalau sana kan rempahnya tajam ya, kalau ini kan enggak.
Jadi secara head to head mereka menang gitu.
Nggak jadi pergi kan sebenarnya kemarin sama timnas.
Bolden itu masih muda juga.
Itu adalah tolak ukur upaya Jokowi berhasil.
Tem, besok final ya, semangat ya main.
Gua. Kalau Derek emang bakat ke Australia ya.
Politik dengan pemerintah terkait.
Termasuk juga yang salah satu mengalami penurunan yang cukup signifikan.
Misalnya minta kontrak 2 tahun ya S2 udah bisa lah itu.
Terutama yang menggunakan kendaraan kendaraan pribadi ini.
Jadi misalnya orang ini jadi terus merasa bersalah terhadap pasangannya.
Jadi di situ kita perlu menempatkan isu.
SMP Negeri 1 Merauke. Oh, oke.
Up. Oke, tangannya tetap di belakang, kakinya naik sini.
Hatchery ini menjadi tempat untuk penetasan telur maleo secara alami.
Agar seluruh mata air selalu mengaliri kehidupan.
Jadi kalau nama itu terserah Pak Prabowo. Gitu.
Kemudian yang pasien dengan gejala ringan.
Kalau dulu kan ya kalau kita nge-shoot kan lu nggak bisa, lu nggak boleh nge-shoot.
Itu tetap ada sekelompok masyarakat setelah mencoblos.
Pihak Kemenkes mengatakan rata-rata peningkatan adalah 1 hingga 2 kasus per hari.
Urutan tersebut disusun berdasarkan rata-rata nilai tes potensi skolastik ujian tulis berbasis komputer.
Mereka kasih 100%, Koko pasti kasih 1000% buat mereka.
Lihat aja anak di 10 sama 12 tahun dia bagus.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
Sebab besi harus ditempa kuat-kuat hingga pipih.
Cuma ya Widhi lebih berani masuk sih menurut gue ya.
Lu tuh ke UGM 2000 berapa?
Jazz dan Peter Gontha adalah dua hal yang tak terpisahkan.
Dan Eka membuat musiknya.
Bagaimana pendapat Anda soal hal-hal seperti itu, Mas Revo?
Sholat tarawih berjamaah, waktu buka puasa bersama.
Iya, Bapak tadi satu kan sambil merokok, Pak.
Gimana? Seneng liburan di adem-adem gini? Senang. Iya. Nanti mau ke sini lagi? Mau. Mau jalan-jalan lagi?
Mungkin cederanya di ankle, tapi ternyata karena otot panggulnya, otot glutesnya kurang kuat, bisa aja terjadi gitu ya.
Maka pastikan Anda berinvestasi secara benar.
Ada dua pilihan daging yang bisa dicoba, yaitu ayam dan sapi.
Gila, panas banget tuh siang-siang jam 11 pakai jaket apa tuh?
Restricted free agent ini bisa menjadi apa ya?
Pertama, mencari tahu reputasi pengembang melalui internet.
Peralihan ke mode transportasi listrik berarti semakin banyak baterai litium yang digunakan di jalan raya.
Jadi kita waktu memilih untuk karena tadi balik.
Meskipun ini udah kita terapkan 20 tahun kan di Republik ini ya.
Dominan tuh jam 12, tapi kenapa lansia didahulukan makannya? Supaya mencegah dalam tanda kutip perebutan.
Banyak yang komen-komen seperti itu gitu.
Sebenarnya dengan pembelajaran jarak jauh di kondisi pandemi ini.
Suharini menambahkan daging maupun susu dari hewan yang terpapar PMK aman dikonsumsi.
Itu buat biaya anak-anak berapa?
Sumba juga memiliki pantai yang memukau setiap mata yang memandangnya.
Dalam hal ini beberapa surveyor independen seperti Sucofindo,
Semua berharap pemilu ini.
Hani meyakinkan kliennya bahwa ia akan selalu mengedepankan keamanan dan kenyamanan bayi.
Mendorong putra putrinya untuk kembali ke sekolah memang masih rendah.
Makanya yang sempat jadi orang nolak.
Nih, soalnya kalau gue baca di Main Basket itu ngomong gini.
Mungkin cuma sobek dikit aja ACL-nya.
Ini sampai berapa lama, Bu?
Kayaknya ankle masih ngasih problem.
Aneka lauk pun mengisi sajian tumpeng.
Ternyata sama seperti bahasa daerah gitu.
Yang juga menjadi kekhawatiran adalah para investor beralih ke obligasi dibandingkan dengan saham.
Ini bisa buat bertujuh, berlima bisa.
Dan menyebabkan air itu selalu bersih karena ada penyaringan-penyaringan di dalam tanah itu.
Mie 4 porsi direbus terlebih dahulu selama 5 menit.
Seri itu emang tadinya kirain dijalanin, taunya dipospon juga ya?
Mayones dan juga dicampur sama saus sambal. Oke, pertama-tama kita akan memecahkan telurnya. Di
Seperti kemudian pada saat saya bertemu dengan Ibu Mary Hoegeng.
Secara keuangan ke depannya masih cukup kuat atau gimana ya. Cobalah kita lihat Yonatan apakah bisa dilengkapi dengan pemain-pemain yang bisa lebih compete di IBL musim depan gitu.
Teksturnya itu rapat, padat.
Rekan yang mungkin tidak meneruskan lagi menjadi karyawan, berarti tahun depan harus menyiapkan THR sendiri gitu loh.
Ini soal ujung ujungnya dari dampak.
Dan sepertinya tidak mungkin turun lagi ke dari 8 besar ya.
Jadi masyarakat Daro Datu Bayan dulu mengumpulkan masyarakat pernata adatnya.
Oh, kalau SMP nya di mana, Le? Lu, Le?
Desainer Michelle Mariam memberi sentuhan lebih misterius untuk koleksi musim panas.
Walaupun memang kan mendapat pesangon yang besar ya, Mbak Prita ya.
Nah dari situ aduh, pada lembut-lembut ya, aku pikir, ih apaan sih cowok ngomong aku kamu.
Masukkan daun pakis yang sudah dicuci bersih.
Sebagian besar wisatawan domestik yang memesan kamar berasal dari Surabaya, Jawa Timur.
Pengen banget sih punya experience yang baru.
Menurut pihak oposisi, Anne Ruston, hal ini merupakan masalah.
Tadi dihadirkan di pengadilan, banyak suara yang mengatakan pemeriksaannya sangat berjalan dengan cepat, lancar.
Ini yang sebenarnya tadinya harus seru kalau tadi Borneo bisa ambil game ya.
Untuk itu kami persilakan calon presiden nomor urut 3, Bapak Ganjar Pranowo, menyampaikan visi misi dan program kerja.
Nah, ketika angka pemudik itu sudah bisa diprediksi.
Yang harus bertanggung jawab di kasus ini.
DeMar DeRozan sedang diisukan diincar Los Angeles Lakers. Iya.
Jadi apakah misalnya data tabulasinya sudah benar atau belum.
Desa wisata ini menawarkan pengalaman menginap di tenda.
Ditulisnya di kolom penjumlahan ada 5.
Ini biasanya terjadi di Eropa.
Ini satu nama yang menurut gue harus masuk sih.
Pelanggan rumah makan ini berhasil menjual ratusan.
Acara-acara yang sifatnya sakral.
Kuning telur mentah yang sudah diberi gula dan pinang muda kemudian dikocok.
Tetapi menabungnya masih kurang gitu ya. Itu akan sangat
Selamat malam, Profesor. Assalamualaikum.
Dia bisa bawa bola, dia skillnya bagus.
Sweet 16 pertama kali latihan gimana nih?
Michael karena kan masih muda juga ya. Iya.
Ini kan semuanya akan munculkan hal-hal.
Pak Mahfud MD meninggalkan kabinet.
Iya, sama kita beda dikit lah, beda 3 tahun ya, Cen.
Maksudnya wah ini nggak mungkin lah kalau misalnya nggak butuh duit gitu, pasti butuh duit juga gitu.
Dari mulai Oki Wira, terus Ruslan juga dari minggu lalu kan ada kita bahas yang dari podcast cadangan itu juga mau di-comebackin ya. Oh iya, Ruslan tuh.
Dengan kasus Prawira kayak tadi gitu kan. Oh, nggak tahu.
Dan satu pasien itu saya harus rawat 10 sampai 15 kali.
Jadi apakah ke depan 2 minggu lagi akan terjadi perubahan yang drastis?
Sementara kita tahu ketika tahun 2008 ketika sistem pemilu tertutup ini digugat ke KPU.
Kita berangkat dari inilah ujung tombaknya Pasifik lah.
Pada saat eventnya saya sudah selesai.
Karena harga yang terjangkau, fasilitas yang nyaman, serta memiliki waktu tempuh pasti.
Cuman dia ikut 2 game kalau nggak salah.
Kita tahu salah satu kementerian yang dinilai menjadi supervisi.
Bantuan logistik menjadi hal yang penting dan ditunggu-tunggu.
Kalau begitu segini dulu, sampai di sini dulu segmen Tech Figure kali ini.
Kalau gue nih sama Temi strateginya,
Dari 30 stand durian, terlihat ada satu stand yang ramai dikunjungi.
Pasal 3 Undang-Undang KPK secara tegas menyebutkan.
Kalau Coach Eman sendiri ngeliatnya gimana nih?
Hari ini adalah hari pembukaan wilayah Sasi.
PT Garam sekitar 300 ribu ton up.
Terus kemudian siapa perusahaan yang mengekspor barang yang disebut sebagai nikel tersebut.
Penelitian yang dilakukan oleh kelompok riset sumber daya alam.
Karena belum yakin juga apakah kondisi sekolah sudah memungkinkan.
Dilengkapi pendingin udara. Display pameran juga ditata apik, lengkap dengan tata cahaya menawan.
Baik dalam bentuk iming-iming atau bahkan penyiksaan.
Menu yang dijual sama, mulai dari nasi dan mie goreng, mie kuah, hingga nasi goreng krengsengsan yang menjadi favorit pembeli.
Dan penguatan di sektor hulu akan sangat berpengaruh atau sangat potensial untuk bisa menciptakan lapangan kerja.
Hari bagi pemberian resep obat-obatan.
Tiga orang dari sekolah saya sama dua adik kelas. Iya, iya, iya, iya. Ya itu bagus bagus tuh.
Kalau pemerintah ingin memastikan penyelenggaraan pemilu berjalan dengan baik,
Baru tahu juga gitu di IBL tuh nggak semudah itu juga.
Sebuah laporan baru menunjukkan bahwa hampir separuh penduduk Australia.
Tapi secara gaya bermainnya Widi sama Coke, kalau gue kayaknya mirip-mirip ya, Bo.
89 udah bisa main shooting guard. Ya good point sih menurut gue.
Nah, terus kok di Metro berarti pas tahun kapan?
Lalu tambahkan air yang berfungsi untuk mematangkan beras.
Tapi juga kita mengingatkan untuk lebih juga pada terkait dengan fasilitas rest area.
Jobnya di sana ngelatih, pengen kerja.
Dan pemandangan alami hutan heterogen.
Karena memang beberapa penerbangan mengalami.
Pengunjung yang hadir tetap diwajibkan memakai masker.
Maka wisata minat khusus KK Watching dapat terus berjalan.
Lawan tim-tim kayak Iran, lawan Australia ini.
Seperti apa analisa dari CNN Indonesia, Mas Revo?
Langsung kayak berlomba lomba grand slam terus kan gitu.
Anies memastikan perubahan nama ini tidak akan merepotkan warga.
Melihat program dari para capres dengan tema besok.
Mewujudkan secara bersama bahwa kondisi sekolah itu terkendali atau aman.
Ratusan bangunan rusak, puluhan orang meninggal dunia, ribuan warga negara Indonesia terdampak.
Soalnya aku sama dia kan kita kan dekat banget kan.
Nyampe jam tengah 12 lah gitu.
Cuma kan ada tadi nih poin-poinnya yang harus lo perhatiin. Jangan.
Dan masih harus menghadapi tantangan tubuh yang mengalami penuaan dini akibat obat tersebut.
Apakah hal tersebut bisa menjadi
Kita tidak bisa berharap emas tuh perubahan harganya bisa setiap hari.
Padahal kita tahu semua ada masalah serius.
Wah, orang menderita, bahkan kabarnya ada yang meninggal segala macam.
Serem, saya sering diketawain.
Karena tadi itu ada banyak pesawat negara.
Makanya berhasil di 7 game.
Oke, pelatnas dipanggil U18.
Mereka juga berpikir bagaimana menjadi bagian dari upaya konservasi ini.
Kali ini kami menerima kiriman 80 ikat pakis.
Yang mana membuat Anda tidak perlu terbantu dengan pinjaman online.
Kemudian pada pukul 09.47 pagi hari.
Karena sampai saat ini tidak ada informasi mengenai adanya WNI yang meninggal dunia karena gempa.
Libur tuh dalam artian libur kuliah atau libur nggak ada latihan Satya Wacana atau apa tuh?
Karena kadang-kadang memang bisa dibilang Derek ini udah punya modal.
Tidak akan mungkin terjadi begitu.
Main kok Hang Tuah.
Masih di G League gitu kan, kayaknya agak susah tadinya. Tapi.
Gak tau limanya siapa, gue cuma tau dua orang doang.
Lu bisa masuk namanya Postgraduate Academy.
Gak ada Cak Imin dan PKB merongrong.
Tebing khusus anak ini didesain setinggi 7 meter. Penderita akrofobia atau takut berada di
Mereka juga minta Kun Bokator diikutkan. Dan ya sebagai tuan rumah kita hormati permintaan mereka.
Kondisi ini membuat warga hanya bisa menanam singkong.
Melakukan orasi memang itu sama sekali tidak menyinggung terkait dengan misalnya visi misi.
Yang video full game Indonesia Thailand kalau viewsnya ditotalin itu. Oh ya. Apa yang lu
Supaya aman aja kalau ini kan kalau pakai PCR kan.
Tentunya akan mereka pastikan keberatan.
Berlebihan, kesulitan tidur, dan juga akibatnya terhadap meningkatnya absen dari sekolah dan kesehatan secara keseluruhan.
Apakah ini masih di Makassar?
Dengan menjadi bagian dari sebuah perusahaan pembiayaan keuangan di Manado, Sulawesi Utara.
Gue sempet ngeliat highlight, beberapa highlightnya dia pas main di Liga Lituania tuh kan.
Setidak-tidaknya kurang proper ya dalam bertindak untuk menyelamatkan data.
Sehingga pemilu berjalan sebagaimana mestinya.
Jadi untuk memenuhi kelangkaan guru bahasa Indonesia di sekolah-sekolah Australia.
Baik, baik. Terima kasih untuk Mas Ubaid atas sharingnya di CNN Indonesia Connected siang hari ini.
Narik. Tangan kiri narik, tangan kanan. Dan.
Gila loh, semifinalis empat-empatnya loh.
Sulim juga menjual bibit anggur impor seharga Rp50.000 per batangnya.
Selain dari luar, lalu ini juga di area dekat tangga.
Habis itu gue SMP itu, waktu SMP gue di perguruan Cikini.
Lalu apakah sektor-sektor ini masih cukup?
Sehingga suku bunga yang tadinya diharapkan turun lebih agresif di tahun depan itu mungkin tidak terjadi.
Pakai perabotan rumah tangga aja semua dipakai.
Presiden RI Joko Widodo pun mengungkapkan kehalalan vaksin AstraZeneca saat meninjau vaksinasi massal di Jombang, Jawa Timur, Senin kemarin.
Sehingga sekarang pengawalan terhadap Mahkamah Konstitusi.
Kesibukan para pembudidaya kerang di Kampung Kerang Hijau.
Bebas kepentingan. Ada kepentingan di
Namun, saat ini kaki palsu yang diproduksi masih terbatas untuk bagian di bawah lutut.
Di Malaysia dan di Singapura itu.
Sampai saat ini nasib petani di kampung saya sama aja.
Saya meyakini bahwa apa yang diminta oleh Israel.
Paling Koko kalau main ya sekedar main untuk.
Terus waktu lawan Korea karena.
Antara yang disebut sebagai ferronikel.
Dilema moral sebagai tenaga kesehatan sempat dirasakan Adit.
Tadi saya dua kali, saya setengah jam naik, istirahat dulu.
Dan sekarang juga draftnya terbuka.
Negara koalisinya Amerika Serikat waktu itu.
Saya pikir itu hanya sensasi aja.
Memperkirakan sebanyak 85,5 juta orang akan mudik tahun ini.
Presiden kapan bisa menerima Pak Mahfud MD untuk bisa mundur.
Di dunia olahraga yang kadang-kadang ini bener gak sih gitu.
Dan justru membombardir Rafah pada Senin malam waktu setempat.
Lari dari Gor Kuningan ke Royal Kuningan ya?
Udah nih gue sedih ya, gue prepare diri.
Nah, itulah tadi Bapak Riki Kusumo dengan rangkumannya tentang.
Setiap pemain debus pasti pesilat.
Kata abangnya kalau mau bener-bener halus,
Dipecahin telur itu sudah anak di dalam.
Nanti ya insya Allah terpilih.
Sampai saya terkena diabetes.
Pada proses pembuatan santan, parutan kelapa hanya diperas satu kali.
Semua yang Eropa yang bisa shoot tinggi itu suruh ke Spurs aja anjing.
Pembangkit listrik tenaga mikrohidro.
Di Gorontalo itu penghitungan suara itu baru.
Nah, ini yang menurut saya harus dipahami nih oleh semua orang yang memang berencana mengambil pensiun dini.
Mengeluhkan kualitas sayuran yang ikut terdampak akibat banjir.
Mas Riki, meskipun e-sport ini kan sudah banyak dilirik tadi seperti saya bilang ya beberapa tahun ke belakang.
Dia bakal ngasih sesuatu yang beda sih, soalnya kalau kita ngelihat Prosper di kuarter 1 kembali ke kuarter 1 ya.
Bocah-bocah pada tekon, alhamdulillah kon pada ngrewangi kerja.
Berusaha mengembangkan jaringan ya.
Satu bilik di tengah untuk pengambilan air.
Kalau sekali lagi bahwa barang tersebut adalah biji nikel, maka jelas pelanggaran.
Saat orang minta data, tanya dulu dasar.
Seporsi soto gragot ini dijual dengan harga Rp130.000.
Karena kan saya waktu itu usianya kan ketinggalan sama ini ya, sama apa?
Dari terestrial ke.
Profesi kelik ini awalnya tak lepas dari keharusannya untuk memberi nama pada anak pertamanya.
Gradasi warna hijau dan juga coklat.
Pasti tadi Mbak disambut oleh security kita.
Ini bahkan lebih parah lagi. Menteri Pendidikan Anak.
Lu mau nggak sih masuk ke ini?
Kalau ada yang saweran nanti kita bisa dapat.
Hani akhirnya belajar menekuni bidang fotografi dengan spesifikasi newborn baby.
Ya kalau untuk Instagram ya beda sih. Mungkin beda lah caranya mereka TV kan.
Dari 2017 itu banyak hal yang aku belajar.
Lu nggak bisa hilang kayak gitu aja dari permukaan netizen.
Karena daun pakisnya sedang kosong akibat kemarau.
Dan suka suka main main di rumah akhirnya lu jadi ikutan gitu atau gimana?
Kembali lagi bersama kita berdua.
Akhirnya setelah sekian lama, setahu gue udah berapa tahun.
Awalnya, es coklat ini dijual menggunakan pikulan.
Apakah mungkin akan terjadi pertemuan antara Joko Widodo dengan Megawati Soekarno Putri?
Ngelihat anak-anak semangat, masa gurunya tidak semangat untuk berangkat ke sekolah untuk mengajar anak-anak.
Kalau misalnya mereka main kayak kemarin-kemarin ya.
Sementara Universitas Islam Indonesia Yogyakarta juga mengeluarkan statement atau pernyataan sikap sebagai bentuk keprihatinan terhadap dinamika perpolitikan di tanah air.
Kawasan ini disediakan kendaraan dengan jarak perjalanan 800 meter.
Yang kedua adalah bank masih memiliki likuiditas yang cukup baik sehingga itu menjadi kekuatan mereka menyalurkan kredit begitu.
Oke, hari ini kita kedatangan tamu.
Jadi makanya jangan sampai kita dilakukan atau mau dilakukan oleh mereka yang nggak punya.
Nah, kalau di luar negeri.
Nah, dekat situ tuh. Nah, daerah-daerah sana lah.
Kemudian diaduk dengan air hingga merata.
Setelah menikmati konsumsi, turis dapat melanjutkan menyusuri hutan mangrove.
Menurut Firman, warga yang akan mengurus perubahan nama jalan di STNK tidak akan dikenakan biaya.
Menurut aku karena aku bukan yang membeberin.
Hal yang harus diperhatikan ketika menempa adalah.
Sulitnya akses menuju sekolah yang harus menyeberangi sungai.
Soal pemanfaatan secara maksimal bonus demografi.
Terus dulu aku juga ada suka.
Tetapi Maulana Syekh menjelaskan bahwa itulah masjid Islam yang dalam tanda kutip.
Tapi itu tidak continue karena mereka tidak punya skill, tidak punya dasar.
Di record kemarin, terus.
Sementara itu bukan hanya tenaga kesehatan atau bidan desa yang terbantu.
Kita pesannya di satu tempat, di satu daerah untuk memastikan kualitas cobek itu bagus.
Di kelas kompetisi internasional.
Ya, kalau sampai daunnya ada yang sobek atau ada bagian alas berlubang,
Kalau misalnya di 2022 itu, di mana itu kan adalah pertama kali kita membuka PSBB ya, atau pembatasan untuk melakukan perjalanan.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Bikin kenyang, lezat, dan bergizi.
Kelihatannya banyak juga anak-anak siswa SMK.
Bagi Anda yang melintas di wilayah Kabupaten Brebes, Anda bisa mendapatkan banyak pedagang telur asin di sepanjang jalan di Kota Brebes.
Kali ini saya akan melihat bagaimana warga desa Cilograng mengolahnya menjadi sale.
Yang sebenarnya sesuai dengan prosedural, Mas Kurnia?
Jadi jangan hanya rakyat aja yang diberikan beban oleh pemerintah untuk.
Gue cuma lihat beberapa doang sih.
Yang menyatakan benar ada kebocoran data.
Makanya sepertinya West Bandit yang akan nyegel satu tempat tersisa.
Mungkin pengalaman dari orang-orang yang mungkin bukan orang Indonesia.
Pertimbangan yang paling utama sesungguhnya adalah bahwa kami sebagai partai tentu harus memiliki kesamaan.
Jadi kadar obat-obatan tertentu dalam darah pasien-pasien itu juga masih di dalam investigasi.
Saya mau lihat proses produksi telur asin boleh ya, Bu?

Juga gue ngeliatnya untuk rookie-rookie ya.
Begitu, anak dapat melatih koordinasi tubuh. Tapi lakukan dengan mengenakan alat pengaman lengkap ya.
Jadi kalau katakanlah berkampanye kan mesti cuti.
Warnoto menegaskan tidak ada perbedaan kurikulum belajar sebelum dan selama masa pandemi.
Ini kalau masak sate nih gosong.
Tak bisa menahan rasa deg-degan saat meluncur dari ketinggian.
Kapan bank akan menaikkan KPR?
Tidak jauh dari lokasi peternakan bebek, masih di Kelurahan Limbangan Wetan, terdapat puluhan pembuat telur asin.
Tapi ya kembali lagi ya ke pilihan Coach Rajko ya mungkin.
Tapi kalau James Harden ke Brooklyn kan si Josh Hart kan dia bilang tuh.
Untuk bisa melanjutkan ke ruangan selanjutnya, seperti itu kira-kira.
Kemudian air gula disimpan di dalam ember.
Mereka masih bisa survive dengan daya tariknya yang cukup tinggi gitu kan.
Bagaimana sih kalian ini istilahnya.
Dan alhamdulillah dari pihak kepolisian langsung dengan cepat melakukan penangkapan terhadap pelakunya.
Sampai diputus gitu loh. Jadi internal juga penasaran ya sebenarnya. Iya, siksa.
Tapi kalau kita berbicara soal kondisi gelombang panas yang terjadi di Asia, Pak.
Jadi saya kayak awal-awal, oh ya udahlah biarin aja, cuekin aja gitu, marah ya udah.
Mungkin nggak ada yang
Jadi bagi yang tak sempat masak atau ingin menikmati makanan khas rumahan yang nikmat, Anda bisa mencoba makanan di warteg ini.
Pemilihan simbol ini menyerap budaya lokal di bidang pertanian.
Teratas. Terima kasih. Saya Reza.
Tapi sesuai prosedur, kami tidak bisa sembarangan masuk kamar.
Lu gua, lu gua, lu gua gitu kan.
Ramdan Yuana doang yang istilahnya punya menit.
Jadi pas main juga masih agak licin licin gitu loh.
Atau orang tua belum percaya terhadap anak yang kemudian dikirimkan kembali ke sekolah begitu ya.
Jadi ini yang paling dekat sepekan ke depan itu hampir di seluruh provinsi.
Terus untuk perlengkapan ini semua, ini memang barang-barang dari Indonesia atau memang bisa didapatkan di sini?
Melihat Bapak sangat luar biasa lah.
Iya, nggak jelek juga nembak tiganya bisa gitu.
Direktur Jenderal Informasi dan Komunikasi Publik Usman Kansong mengatakan,
Jadi begitu saya harus drop ke tim rolling gitu ya.
Tentu saja saya tidak bisa menolak ajakan Lovia untuk main prosotan.
Siapakah instansi yang harus bertanggung jawab terhadap penghapusan pemusnahan data?
Alasannya karena terlambat ngirim data.
Cuman bisa dibilang sebagai supporting aja gitu kan.
Mau ke mana-mana bisa pakai motor.
Renovasi sudah dilakukan, tetapi belum sepenuhnya.
Jadi tolok ukur bahwa itu pasti bersih gitu, pasti aman untuk diminum begitu.
Tinggal ditambah es batu.
Urusan kebutuhan pokok di dalam negeri.
Si kalau adanya Iwan itu berarti di bawah lu berapa tahun tuh?
Beberapa restoran tersebut saya rekomendasikan bagi Anda yang ingin makan siang dengan suasana yang tenang.
Bukan udah juara aja, Cen. Cuma duitnya udah banyak, duitnya udah banyak.
Menjelang pukul 2 siang, Arkana Nayaka Hasani langsung mempersiapkan buku-buku pelajaran untuk kebutuhan sekolahnya.
Apakah ini benar datanya seperti itu?
Pak, kalau tadi Anda katakan ada alih dari.
Ini bukan pameran biasa. Ini adalah pameran properti dan kostum asli para tokoh-tokoh ikonik di film Marvel Cinematic Universe.
Pemerintah setempat membentuk forum kolaborasi pengelolaan kawasan ekosistem esensial yang melibatkan berbagai pihak.
Jadi ketika dibakar dia nggak pecah.
Jadi sebagai pembantu presiden tentu beliau harus siap kapan saja.
Sehingga kalau kapal besar yang bisa sandar, maka akan bisa percepatan penguraian antrian kendaraan di pelabuhan akan lebih cepat.
Terus konsepnya lucu kan, nasi rames yang dibungkus gitu.
Hidup harus diperjuangkan, bagaimanapun kondisinya.
Agar santan tidak mengeluarkan minyak.
Termasuk yang tadi diberitakan dalam peristiwa olahraga.
Tapi berarti lu pas di SEA Games kan nggak kepanggil berarti ya?
Jadi kita harus berani dong bersaing dengan.
Sehingga secara efektif meningkatkan margin keuntungan mereka.
Dan kemudian dia ini memiliki catatan statistik, biasanya dia 5 derajat Celcius di atas suhu rata-rata maksimum hariannya.
Hingga memilih elemen dan properti yang aman bagi si kecil.
Sebab bumbu ini akan diolah menjadi bumbu hitam untuk nasi bebek.
Ini yang saya tidak saya cegah.
Kan walaupun sistem bubble ini dari tanggal 23 sampai tanggal 6.
Ya udah kalau gitu ayo kita main perosotan.
Ternyata awal awal bener sih dia ngasih surprise.
Jadi kesenengan SMP join.
Hasilnya belum kami dapatkan ya.
Karena memang emas ini tidak terfluktuasi dengan adanya inflasi.
Suara PSI di situ kalau menurut Batang Lidi ada 12 ya.
Di 16 tahun sama 18 tahun pasti nggak ada namanya.
Supaya para pelaku itu harus diseret.
Dia lebih banyak fokus ke bisnis sama 3x3.
Sejak Januari hingga 23 April 2024, terdapat lebih dari 2.800 kebakaran di Jakarta.
Dan tidak ada juga secara detail profil dari pengembang.
Bahkan penelitian itu dengan sampel yang cukup banyak, dengan evidence yang cukup bagus, itu mereka mengatakan bahwa memang setelah berlari itu ada penipisan dari tulang rawan lutut.
Terus rebutan 3-4 nya kalah sama Rashid.
Dan apa yang dikatakan oleh presiden ke-6.
Nah, terakhir, bagaimana untuk mengatasi hal ini, Pak?
Tanaman ini baru dapat dipanen setelah berumur paling cepat 8 bulan.
Pengeluaran rutin atau hal-hal ekstra tapi di luar Lebaran, mendingan jangan.
Desa wisata ini dialiri sungai.
Mendapatkan izin dari orang tua untuk waktu ini.
Saya berharap netizen dan semuanya.
Tetapi kalau dalam sepekan kemarin WTI ini menguat 1,21% Pak.
Jadi dari sepatu sekarang udah merintis ke mana lagi nih Mas untuk di

Itu harusnya punya sistem keamanan yang sesuai dengan standar yang ditentukan.
Banyak literatur yang menjelaskan tentang masuknya Islam di Lombok.
Saya nggak pernah ngalamin se enteng itu badan.
Tapi saya mau tahu dulu nih dari Mas Iksan, kalau misalnya ngelihat kemarin di tahun 2021.
Katakan 2 minggu saja, kita yakin garam rakyat ini peningkatannya bisa antara 30.
Ya memang persaingannya di Indonesia malah lebih ketat sih. Memang lebih.
Band Captain One Love ini merupakan bentuk kampanye anti diskriminasi.
Iya. Cuma kita bahas inilah divisi merah ya kali ini ya.
Oh, kalau saya nggak ada tenggat, artinya kita nggak terbatas masalah stamina, mungkin sehari bisa membuat 20 video.
Makanya itu kan harus dijelaskan oleh KPU. Betul.
Atau kidney injury itu biasanya karena kelainan bawaan ya.
Tajam semuanya. Hmm.
Pada Senin tanggal 28 Maret.
Jadi saya petani tembakau, saya petani padi, dan petani kedelai, dan petani jagung.
Kalau pola yang dilakukan untuk menutup kebutuhan-kebutuhan keinginan tersebut.
Suku Matbat memberi nama Lenju bagi sagu perempuan, sementara sagu laki-laki disebut Lenmatman.
Gue baru tau tuh tadi pas stalk stalk IG nya ternyata wah ITH.
Sambil menunggu nasi arborio tanah, topping seafood bisa diletakkan di atas nasi agar ikut termasak.
Tahun setelah rumah ini ditenggelamkan dan kita masih bisa berdiri di sini ketika airnya surut, apa yang akan rasakan?
Yaitu ada breksi, ada tuflapili.
Itu biasanya ujung-ujungnya cedera ya dok ya?
Dan keunggulannya adalah bisa direplikasi.
Sebaran kebencian seperti kelompok.
Sudah sempurna proses pembuahannya.
Anaknya dipanggil oleh kepala sekolah.
Para ahli mengatakan ada banyak manfaat dari sensor ini.
Tiga partai, empat partai bahkan ya.
Itu sebenarnya haram hukumnya ya.
Ini kita berdiri di ruang tamu, persis di ruang tamu di sini.
Pemain zaman dulu sama zaman sekarang gitu.
Saran saya kalau rumah tangga Anda itu kerap kali selalu habis sebelum waktunya.
Kita harus melihat dari berbagai macam keilmuan.
Nah, kalau biasa kan cara masak jadul tuh dipakein jari.
Kan apa 3x3 punya lapangan kan ini kan kayak apa gitu ada.
Dengan rasa otentik ini, tak heran kalau pelanggan datang silih berganti.
Karena kita tahu sampah yang berserakan itu bisa menghambat aliran air untuk dibuang ke sungai.
Sementara kita tahu bahwa 80% pengguna BBM subsidi itu adalah kelas menengah.
Dengan berbagai macam motif yang mereka punya.
Salah satunya adalah melindungi nilai kekayaan.
Ada juga makanan ringan seperti brubus, urap pitik linting, lidah sapi goreng, dan bakwan jagung.
Ketinggian, disarankan tidak menjajal wahana ini ya. Berani nggak manjat tebing ini? Berani dong. Oke deh, pakai alat pengaman dulu ya. Oke, tos dulu. Semangat, tinggal pakai helm ya, Mbak.
Dan kita tidak boleh lupa apa sebenarnya perlambatan ekonomi. Ini sebenarnya pemicunya adalah COVID-19.
Bisa mati. Iya, akhirnya saya berpikir keras tuh, saya coba browsing cari ini kira-kira kalau misalnya.
Emang Mas Ari nggak pernah ditawarin jadi pelatih, Mas?
Early childhood education and care, but it also tells us that we've got a lot more work to do. Bagi Alfie dan keluarganya, laporan akhir itu tidak akan.
Melainkan lahan bendungan yang tengah surut.
Di abad ke-18 emas.
Yang seharusnya dilakukan sama teman-teman Perbasi.
Bagi sektor yang mana.
Coret official gak sih? Kayaknya Coach Rajko deh yang gak kebawa deh. Nggak gitu dong. Kalau gue, kayaknya gue satu.
Soalnya kan basket kan lebih banyak kontak fisik.
titik baliknya adalah sembilan puluh tiga menjadi juara di taiwan ya mas ya
Workshop di Galeri Kaleb cukup lengkap.
Memiliki cita rasa yang otentik dengan menggunakan bahan-bahan yang juga ia kurasi langsung.
Karena itu mohon Pak Jokowi dan yang di belakangnya.
Libur kan, jadi balik dulu ketemu keluarga.
Kalau ada ring, repetisi ring aja.
Karena air menurut konsep agama Hindu itu merupakan sumber kehidupan yang paling utama.
Akhirnya mulai bermunculan nih.
Sebenarnya ini ada paksaan atau keinginan sendiri seperti apa Mbak ceritanya?
Salah satunya getuk pisang.
Panas bumi dan panas matahari untuk proses penetasan telurnya. Karena itu,
Tidak satu suara dengan partai menaunginya, itu PDIP.
Tapi akan diangkat kembali.
Rankingnya itu menurut gue ya nggak jauh-jauh dari pemain-pemain yang kayak bisa dibilang nomor satu Indonesia lah.
Ya, kayaknya kita semua udah kangen dengan suasana kayak gini.
Nggak ada istirahatnya dong, bikin konten terus gitu?
Kalau di antara semua masakan Betawi tadi,
Dari hasil pemeriksaan tersebut, polisi menemukan unsur kekerasan dalam rumah tangga.
Berada dekat dengan bara api membuat energi menjadi lebih mudah habis.
Di quarter ketiga kalau nggak salah sempat leading ya.
Sering Elton ingin berkomunikasi.
Motivasi juga dari mereka yang mengajukan.
Nah, ini kan kita lihat misalnya kalau kita berangkat dari case di Jakarta.
Sekarang kita baru kesempatan lagi ngerekam ini nih, episode kelima kita nih.
Lapis lah gitu untuk ngelobi ke situ.
Terus juga badannya masih lentur. Jadi.
Karena Mesir memang punya story atau sejarah dengan Israel.
Jadi mereka senang banget untuk bisa belajar.
Ini juga akan mempengaruhi siswa untuk belajar bahasa Indonesia.
Perlu diingat juga ya, terakhir kan 2019 kita nggak dapat medali ya. Soalnya situ ada Bram juga, ada Pras juga.
Yang partai politik begitu dominan.
Ini ya, undang-undang yang disahkan kemarin mengatur bahwa lembaga tata kelola perlindungan data.
Kalau di sana memang semua masak sendiri ya.
Kemudian tanda bukti tidak mempunyai tunggakan pajak, surat keterangan tempat tinggal.
Jadi kalau gue pakai baju biasa, misalkan kan SD 170-an lah ya.
Karena suplainya tinggi tapi kemudian ada impor dan harganya menjadi turun.
Sekarang kompetisi di sma kurang kompetitif katanya.
Di sini tuh kayak kurang ada yang didik gitu loh.
Sang pemilik merupakan warga asli Padang yang membawa resep keluarga ke Kota Bogor.
Susah begitu bagaimana melibatkan Indonesia.
nggak terlalu sih, tapi gue lebih fokus ke NBA.
Jangan sampai proses penegakan hukum melihat warna partai.
Didesain dengan hati-hati bagaimana dia menyelimuti dari luar.
Atau galon guna ulang berbahan senyawa bisphenol A atau BPA.
Misalnya atau ada salah satu yang ada di sekolah mengalami itu.
Satu lagi dari sisi kemacetan, karena tentu beliau nggak ingin ya.

Kepentingan umum. Tapi tolong juga dijaga jangan terlalu gampang mengatasnamakan kepentingan umum. Jadi tetap harus ada kriteria-kriteria yang namanya pengecualian tidak seluas-luasnya. Kalau Anda
Lewat itu juga Mas Hari dan.
Dilaksanakan Agustus ini ya berarti ya.
Ada dua gambaran.
Nah, solusinya adalah literasi.
Kalau misalnya LA itu bolanya ke situ terus.
Apalagi atlet tim nasional Indonesia gitu.
Ada 12 panel di atap SPBU yang bekerja untuk menyerap cahaya matahari yang nantinya akan diubah menjadi energi.
Didin yang kini mengelola kolam ikan di Kecamatan Buah Dua Sumedang mengatakan.
Semua sih gitu sih, sistem draftnya selalu kayak gitu ya, Bo ya.
Tak hanya menawarkan keindahan visual, Anda juga bisa merasakan langsung suara dan aroma.
Menu favoritnya ada super ayam sama ada super daging.
Berusaha mencari posisi baru lah.
Itu sempat kesal juga saya sama masyarakat.
Tahun politik begitu membawa manfaat bagi mereka?
Saat ini ketan pencok jadi salah satu oleh-oleh khas di wilayah Bumi Ayu, Kabupaten Brebes.
Ya meskipun kita menggunakan barang bekas istilahnya ya, recycle plastik kayak gitu.
Ya, di antaranya mengenai penyelesaian persoalan insentif kesejahteraan.
Compete compete di FIBA Asia gitu ya. Bilangnya compete sama
Karena ya tadi di saat menjelang pencoblosan.
Bersihkan kerang dengan cara diinjak injak terlebih dahulu.
Dan yang sudah terjadi jauh sebelum pandemi.
Kini bisnisnya merambah ke parsel COVID-19 yang ia isi dengan vitamin serta susu.
Harusnya dia bisa memimpin teman temannya yang di junior.
Tapi gini loh, sebenarnya ini virus ini tuh.
Momentumnya kali nggak dapet ya kita semua tuh.
Bantal beres, saatnya kita memasang selimut.
Injaksasi berarti perempuan jaga laut.
Nah, gue pengen tahu deh, itu lu kan 55 ya?
Saya sudah bicara dengan direksi GBK, apa pun yang sudah dijalankan selama ini harus kita pertahankan sama-sama.
Tujuan anak ini, tujuan orang tua ini buat anak ini apa sih? Itu satu, ya.
Kalau lu nggak kepepet, mungkin kayaknya gue juga santai-santai aja sih.
Jadi jangan asal bunyi karena itu juga bisa berakibat fatal nantinya ya.
Nah, ketika mereka itu mengalami. Banyak kompetensi yang hilang ya?
Nah, saya jiwai dan saya kerjakan ini dengan sedapat mungkin menjalankannya.
Dibutuhin dalam pertandingan penting.
Dan tapi TNI juga dalam beberapa insiden.
Dengan sikap tersebut, Prof.
Tapi dengan adanya RKUHP bisa jadi berbeda gitu beritanya, apa ceritanya nanti, Mas.
Tapi pejabat juga harus tahu kan itu ada banyak perbelanjaan alat-alat yang terkait dengan mendeteksi suatu keamanan.
Karena sebagai kepala negara tentu kita berharap presiden ini, Joko Widodo sebagai kepala negara berdiri di atas semua pihak.
Tapi ada yang spesial yang ingin saya jajal di sini. Ialah kopi telur Aceh, kopi tradisional.
Bahwa proses penginputan data manual.
Jangan sampai karena abai aturan, kecelakaan justru dialami oleh diri kita sendiri dan orang di sekitar kita.
Dan tadi disampaikan oleh Kepala BPKP baru 10% perhitungannya.
Terus kayak mengingat-ingat perjuangan sampai ngedapetin dia.
Menurut gue sih yang paling penting tuh adalah kemauan.
Dia adalah seorang role model.
Kalau misalkan ini tertutup, maka kan nanti harus berdasarkan urutan urutan.
Tapi ketika masuk ke kelas.
Pak Bahlil untuk ngatur flow dan lain-lain lah.
Dilatih secara intensif selama 8 bulan oleh pelatih yang didatangkan langsung dari Kamboja.
Kalau pencegahan cedera juga termasuk ya dok ya?
Atau akan mengalami perbaikan.
Memang karena tadi ya emas ini tidak melakukan perdagangan jarak panjang.
Selama ini nggak punya kantor, gue kerja di rumah gue, Temi juga cuma modal. Iya tuh.
Paling dengan sikap ya, dengan sikap hal-hal.
Lebih punya tingkat versatilitas yang tinggi gitu.
Otomatis kalau kita memutuskan tidak lagi menjadi karyawan, maka semua tunjangan yang mungkin tidak terfikirkan itu juga akan hilang.
Kalau aku jalan-jalan tuh ya kadang jalan terus lapangan-lapangan yang dulu rame itu sekarang udah nggak terawat lagi, udah nggak ada orang lagi.
Artinya UKM, UMKM, dan para penggiat industri otomotif dari level terkecil semuanya bangkit.
Kayak kemarin di OKC ya Edwin ya. Iya, sampai.
Karena Anda sudah memiliki kas yang sudah Anda kumpulkan sebelumnya.
Ini kenapa kita sebut misterius?
Cuaca yang kurang bersahabat membuat hasil panen tidak maksimal.
Walaupun ada aspek yang sangat kontroversial.
Virus yang berpotensi menyebabkan penyakit.
Boy Jawato punya paket yang lengkap untuk jadi marketing. Yakin gua 100% anjing. Lengkap.
Untuk mematuhi segala produk peraturan daerah.
Asalnya, hidangan mie dari Yogyakarta ini dimasak secara tradisional dengan menggunakan arang kayu.
Tetap menggunakan masker tapi duduk untuk beristirahat.
Hashtag Edwin berubah ya berarti.
Arahan Bapak Presiden, kita harus waspada dan protokol kesehatan di masing-masing kota dibuka secara bertahap.
Kalau digratiskan di luar sih nggak masalah gitu ya Reinhardt ya, misalnya di Kalikangkung itu gate keluar itu digratiskan.
Pemerintah Kota Solo meluncurkan program tambal ban online yang diberi nama Ngrekso Ban Kempes.
Dalam sekali panen, para petani bisa mendapatkan penghasilan 5 hingga 6 juta rupiah.
Ngapain sih ini junior-junior gitu kan.
Selama dia meraih 7 kemenangan terakhir itu.
Peyem merupakan salah satu oleh-oleh khas Bandung.
Bisa menghabiskan waktu sehari semalam nih.
Sejak tahun 2018, ia selalu siaga menerima panggilan untuk menambal ban online maupun yang mogok.
Rute mall kan ya kalau kita bisa bilang kan.
Tamu tidak menunggu terlalu lama.
Itu lapangan yang dipakai Abraham latihan kan.
Nggak salah juga mereka koar-koar. Tapi kedengeran juga ya beritanya ya, anjir.
Itu gimana dimarahin coach Gibi?
Karena saya pun dan mungkin sebagian masyarakat di sini.
Akademisi Kebijakan Publik Universitas Trisakti sudah bergabung hari ini bersama kami di CNN Indonesia News Report. Salam sehat.
Ada latihan khusus juga dari coach Gibi ya?
Yang seusia saya nggak ada kan.
Dan ketika angka 64% data masuk,
Itu tahun berapa ya? 2017.
Nah, pengalaman kami sudah sekitar 40 tahun menyelam.
Sehingga diperlukan edukasi agar AI juga tidak disalahgunakan.
Jadi kita udah melihat beberapa pemimpin sebelumnya gitu ya.
Lebih apa ya bilangnya?
Kalau orang pada beli, jangan pada kesel aja, namanya kita dibeli orang mah.
Bermain trampolin tak hanya memberikan kesenangan semata.
Bagaimana pemerintah sudah bisa memprediksi jumlah.
Ada yang pesan, ada yang nyoba-nyoba gitu.
Ini kenapa Pak dibuat kaca lantainya?
Misalnya di kuartal pertama
Terakhir, dengan konstelasi politik yang seperti ini ya.
Proses vaksin dilakukan di kilometer 8.
Saya sarankan jika Anda ingin melakukan kakah watching, sebaiknya tinggal di Desa Mekarjaya.
Mungkin buat yang beginner pun, kan Koko ada kelas beginner.
Makanya atlet atlet elit dunia Roger Federer, Djokovic, Nadal itu dia cedera tuh udah.
Nah, kemarin pelajaran dari SEA Games kemarin.
Yoi. Aduh. Oke, kita masuk ke topik sedikit. Tentunya kita tadi udah bahas di depan kalau kita hari ini bakal bahas tentang regenerasi.
Mas Elvan, secara umum RKUHP artinya apakah juga ikut mendorong bahwa ini sebaiknya ditunda pengesahannya?
Ya udahlah, silakan pergi ke.
Oh, ini titip satu pertanyaan lagi kok dari Abo.

Dulu tuh cadangannya gue main line up terus, Cen.
Iya, kemungkinan masih tahun depan malah.
Cara pemain dia cukup modern.
Sebagian wilayah Banten, sebagian DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Kalimantan Barat, dan Kalimantan Tengah.
2015 ya. Gue langsung diajakin main 3x3 yang.
Sudah banyak direkomendasikan oleh peneliti dengan latar belakang keamanan dan ketersediaan vaksin yang dinamis.
Saya akan langsung mendatangi rumah produksi ketan pencok Bu Maria.
Kenapa saya bisa nyimpulin mereka tuh.
Ya. Apa sebenarnya Pak Prabowo
Gila loh, badan tinggi gitu.
Tapi kalau nggak salah ya, kalau di falling pertamanya si Vincent itu.
Ada dua faktor yang menyebabkan kesusahannya kita.
Dan kalau kita lihat data.
Kemenyan dalam betutu memperlihatkan.
Nah, ini yang mungkin pada saat nanti misalkan tiba-tiba dia menjulang tinggi ya.

Karena satu sisi bahwa anak sekolah harus bersosialisasi dengan kondisi pada saat ini.
Dua mingguan atau bulanan?
Kalau orang sini, daerah Trawas ini, kalau mau punya hajatan besar.
Dan lanjutannya adalah apakah ada proses hukumnya atau tidak.
Ya, dia timnas Aussie juga.
Tentu kita lihat juga semua pihak sudah dilibatkan kan dalam rapat koordinasi persiapan mudik.
Sejak kecil. Iya. Sekarang usia Bapak berapa?
Soalnya yang kemarin ditawarin sama Rockets 2 tahun.
Jadinya kita kena blocking foul gitu gitu lah.
Membuat kegiatan belajar pun terkadang dihentikan dan harus dilakukan di rumah masing-masing.
Itu dari bahasa Sanskerta yang tadi saya bacakan.
Yang terhindar dari cara-cara yang intimidatif, agar sekali lagi informasi yang dia berikan.
Kita mau komen sebanyak apa,
Informasi rumah sakit mana yang masih bisa menerima.
Dan juga punya skill yang apa ya, cukup lengkap ya bisa dibilang ya.
Di bagian small forward.
Dalam artian para tenaga pendidik dan tenaga kependidikan itu juga bisa memahami.
Karena catatan tangan ini secara riset itu terbukti lebih mampu menahan.
Tapi dalam hati, dari mana ini bom bom ya?
Ini segmen terakhir dari
Pak Mahfud melihat Mas Gibran sosok yang gimana untuk debat besok? Nggak tahu saya.
Dan sekitarnya itu tentunya akan mengalami dampak dari ketinggian luapan air itu.
Bukan founder, tapi kayak.
Iya, untuk ngambil pemain yang gede gitu kan dia dibanding main ngambil pemain.
Kita lihat di kuarter 1, kuarter 2 mungkin bukan secara defense aja ya, mungkin menurut gue kemarin secara offense tuh.
Update-an aja mungkin ya dari siapa nih? Mungkin Vincent kali ya.
Sebenarnya kalau lo latihan lebih jauh lagi.
Dia mau membeli minyak lebih banyak di pasar dan punya upaya-upaya tertentu untuk menurunkan harga minyak.
Di negara kita juga banyak fanatisme fanatisme.
Reza yang juga menjadi kuasa hukum Venna Melinda.
Ya, karena ini memang aturan baru diberlakukan per hari ini.
Sebentar lagi Pak Jokowi akan membentuk panitia seleksi pimpinan KPK dan Dewas KPK.
Memulai tradisi pendekatan kuantitatif.
Petirtaan Jolotundo ini menjadi pintu masuk sebelum menuju candi-candi yang ada di atasnya.
Udang, kerang, cumi, kacang polong, sayur buncis, kunyit bubuk, daun rosemary, saffron, garam, kaldu, tumisan yang terdiri dari bawang.
Sehingga katakanlah mereka kalaupun ada goncangan dan sebagainya bisa diantisipasi dengan pemenuhan katakanlah untuk DP yang jauh lebih besar.
Jadi kita tetap melakukan semuanya prosedur.
Kemarin Ginting kalah dari Brian Yang.
Jangan besar-besar. Lalu kita tuangkan sedikit minyak. Hal yang pertama kita lakukan adalah kita goreng.
Memasuki tren 2023, ini sebenarnya kita flashback dulu ke 2 tahun sebelumnya.
Iya, rata-rata dari satu rangkaian kereta api di Indonesia ini memiliki 8 sampai 12 gerbong kereta api.
Rumah dulu. Kita isolasi mandiri selama 5 hari.
Lu tuh dari dulu emang idaman para lelaki dari SD ya?
Sesuatu hal yang selama 9 tahun terakhir mungkin kita lihat selama ulang tahun hampir selalu datang.
Beberapa detik doang. Kalau di Bokator tuh lama banget. Lama banget. Iya. Itu jadi yang salah satu kesulitan. Iya, salah satu kesulitan bagi kita. Di silat nggak ada ya gitu? Nggak ada. Sama.
Ini kalau saya lihat teksturnya tuh kayak krim ya. Ah.
Mahardika ya. Ya, ada kegiatan lain.
Kecamatan Darmaraja, Kabupaten Sumedang.
Dan mungkin termasuk yang pertama kali perusahaan sepatu yang beroperasi di Indonesia.
Nah, kita di sini ingin explore.
Padahal dia jarak apa waktu tempuhnya bagus, pace bagus, tapi tiba-tiba sampai rumah dia kena serangan jantung gitu.
Kalau dibawa lagi ya, tapi gue melihatnya.
Jokowi punya komitmen politik yang luar biasa untuk menyelesaikan Papua.
Kan ini jelas kita bicara TPNPB kan.
Monta Harris juga ada masalah.
Di sini Anda bisa menikmati keindahan Desa Cisande yang pesonanya tak hilang saat menjelang malam.
Atau dikenal sebagai CGM.
Oh oke, ini mungkin kayak gini emang gak boleh gitu karena emang malah ngerugiin tim jadinya.
Kalau kemudian Pak Jokowi menjawab itu demokrasi, silakan.
Kak Reza apa gimana sih sebenarnya?
Ini mama-mama memang jago. Ini dimakan pakai ikan tenggiri. Apa di sini bilang mama?
Sementara dari sektor industri tekstil, Asosiasi Pertekstilan Indonesia melaporkan lebih dari 60 ribu karyawan terkena PHK.
Dan di situ lawan dari teroris-teroris itu.
Pastinya memang itu juga yang kami coba pecahkan ya di apa namanya di PBSI.
Pak Prabowo aku dukung sama Pak Gibran ya.
Salah satunya Mbah Bejo Suharmanto.
Pada GIIAS ini, layanan ramah lingkungan yang tersedia mulai dari penggunaan panel surya sebagai sumber energi SPBU dan pembangunan stasiun pengisian kendaraan listrik umum atau SPKLU.
Setelah 1 jam, kuah gulai untuk pakis sudah mendidih.
Namun untuk kue basah, pesanannya masih akan diterima hingga 5 hari sebelum Lebaran.
Menghormati, baru tata krama, harmonisasi gitu ya.
Okay, so is it the first time you've been here?
Kemudian emas digital yang saat ini yang tadi saya katakan mempermudah.
Lebih dari 17 mungkin ya.
Kalau Indonesia bilang genre, tapi genre itu bahasa Prancis, genre yang beraneka ragam.
Kalau hari biasa itu 2 jam, aku ngerasa tuh masih bisa handle sendiri gitu loh.
Pakai pralon. Nah, kalau ini manual.
3 minggu sekali kan ngupasnya.
Pendapat orang untuk menjadi seperti sama.
Iya, Michelle mah gitu orangnya.
Maupun kepentingan elektoral partai juga tentu kami sangat pertimbangkan.
Kalau yang areng cepat panasnya kan baranya tuh panasnya lebih-lebih dari dua kali itu gas.
Sebaliknya, suasana area tes swab di area Bandara Hasanuddin terpantau lengang.
Ini yang level 8 ya? Oke.
Dan memberi juga suatu.
Saya juga mencoba baju pemadam kebakaran yang cukup berat ini.
Pernah dilakukan upaya itu, mencari pelakunya?
Dan akhirnya bisa membuktikan diri sehingga nanti berpeluang untuk mengibarkan merah putih di ajang kompetisi dunia yang tadi saya sebutkan.
Grebeg Sudiro merupakan akulturasi budaya dari etnis Tionghoa dan Jawa yang menyatu dalam kehidupan sehari-hari dan dimulai dari Kelurahan Sudiro Praja.
Daripada kamu menikmati uang adalah hasil korupsi.
Jadi Indonesia jadi mainnya.
Harus untuk letak kaki dan juga kepalanya ini harus sesuai.
Awal nggak punya modal dan sekarang udah ngegaji 23 orang.
Jadi meskipun Netanyahu ini kan sempat kena kasus ini ya.
Butuh konsentrasi untuk bisa menentukan titik lokasi yang diindikasi ada objek makhluk astral yang dicari.
Karena tidak adanya guru bahasa Indonesia.
Kalau basket cedera, cedera, cedera, hilang namanya, fix. Fix hilang.
Konten pertamanya itu komedi pada tahun 2017, tapi itu gagal dan gak hit.
Saya dari Kementerian BUMN dan seluruh mendukung terus program-program bersih-bersih BUMN.
Anda melihat sebelum bahasa Indonesia resmi menjadi salah satu bahasa di sidang umum UNESCO.
Atau mau beragam jenis jeroan sapi? Boleh dong.
Lokasi pertama, rumah dinas Wali Kota Solo Loji Gandrung.
Mendorong kebebasan pers yang bertanggung jawab.
Final juga kalau nggak salah best of three malah.
Membiarkan atau seperti itu ya.
Bikin PL nggak apa-apa lah, nggak usah di-cut. Ya kan? Nggak usah di-cut.
Akhirnya gue coba beraniin diri ngomong.
Namun, di balik kegunaannya yang beragam, ada senyawa berbahaya tak kasat mata di dalamnya.
Sebagaimana arahan dari Bapak Gubernur, Pak Sekda, kepada para wali kota dan para perangkat daerah kami.
Kalau basketnya sama di daerah komplek yang sama atau gimana, Le?
Selamat sore, silakan ini terdekat Jaya 65, jalan berteman.
So if we provide accommodation services for people living.
Jadi sedikit banyak tahu sih tentang bisnis.
Berbagai menu mie dengan porsi yang cukup besar ini dihargai mulai dari Rp27.000 hingga Rp40.000 sebelum tax ya.
Negara bisa meminta maaf kepada korban dan keluarga korban.
Untuk tambahin modal agak besar, akhirnya beli mesin, ngeberaniin.
Ini tidak lebih berbahaya.
Atau saya diminta untuk menulis berita calon ini.
Kemungkinan ada potensi rubuhnya material-material.
Pembuatan legislasi juga lemah.
Hanya orang-orang tertentu saja yang mampu melakukannya.
Ini kita sebagai awam yang nggak ngerti bulu tangkis gitu.
Pihak Jasa Marga mengklaim program vaksinasi ini.
Bandnya menyambut rombongan patriarkat yang datang.
Dulu kan prioritas pertama seharusnya.
Ini dia peyem yang sudah diperam 2 hari sebelumnya sehingga sudah jadi dan siap didistribusikan ke toko oleh-oleh salah satunya.
Anak-anak dapat berlatih membaca, memilih bacaan yang disukai, serta membaca bahan pelajaran untuk membantu tugas sekolah.
Hustle dan dia bisa nembak Chan kalau si.
Dengan perkembangan teknologi di era digital, tentu berita palsu mudah tersebar.
Belum bisa, belum bisa.
Bah, bisa cerita nggak dulu tuh dapat ganti ruginya berapa?
Nggak ada salahnya menggunakan APD misalnya kan.
Dua orang itu nggak dapet play. Ya kan?
Kehadiran Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi menandai era baru dalam tata kelola perlindungan data pribadi di Indonesia.
Besar kemungkinan suatu saat sistem juga.
Kalah mulu, jadi emang Teme emang dari dulu jago.
Ini akan ada 4 segmen di mana nanti akan dibuka dengan lagu.
Selain memberikan obat yang dibutuhkan dan ragam terapi secara berkala.
Terus kalau di divisi putih ada Prawira Bandung lawan West Bandit.
Salah satu poinnya, ini Presiden menegaskan bahwa kebutuhan garam nasional
Nah itu lu kenapa akhirnya memilih untuk ke PPOP, Der? Kenapa nggak misalkan ke sekolah-sekolah SMA yang tahu lu bisa main DBL gitu misalkan?
Ekspektasinya cuma 4 jam lah, paling lama 4 jam.
Jadi kalau kita mengacu pada 2009 ya.
Shooting pun udah ada waktu itu.
Jadi pelapis doang tuh.
Selama satu jam razia, sudah 12 warga yang terjaring.
Oke, sebar. Selamat datang di segmen Sehari Menjadi. Ini di pesisir Kabupaten Gresik. Yang unik adalah
Untuk melihat dan mengikuti proses pembuatan oyek,
Kemudian singkong diperam selama 2 hari agar proses fermentasinya maksimal.
Tapi saya sudah baca di medsos bahwa Mas Kaesang sudah ada PDKT dengan Mbak Erina. Mbak Erina.
Certificate of Analysis terhadap material yang tidak sebenarnya.
Kalau misalnya, misalkan terjadi dua putaran.
Karena waktu itu SMP gue satu gereja sama dia.
Tiga-tiganya itu kita punya peluang untuk melakukan negosiasi.
Jadi anak-anak remaja dari pinggiran Jakarta itu mampu ke sana dengan biaya yang murah gitu ya.
Baik, kalau Anda melihatnya peran dari Kominfo seperti apa ya Pak?
Yang udah nyaman ke kereta KAI, jadi kereta listrik kayak ada perubahannya bener-bener gratis kayak gitu.
Karena wisata mangrove kita ini juga sudah dikenal di nasional.
Keluarga di bagian tengah dapat Anda pilih bila Anda ingin merasakan nuansa etnik Banjar dalam.
Itu sebenarnya dari keilmuan diapain sih itu krek gitu dok? Aman nggak sih dok sebenarnya?
Atau enggak main iklan sih, pengennya sih emang dari dulu sih pengen main iklan gitu, iklan.
Mas Ibun, sampai kapan jadinya Anda mau jadi YouTuber?
Adanya sikap atau petisi dari guru besar UGM termasuk UI pada hari ini.
Misalnya drummer basisnya nggak datang, ya udah kita yang main.
Dengan rusaknya rumput di Stadion Utama GBK dan dibutuhkannya waktu untuk memulihkan kondisi rumput di lapangan,
Ototnya yang kaku harus jadi rilis. Oke.
Dan kita juga melihat Indonesia sebagai negara komoditas ini sangat penting untuk menyoroti harga-harga komoditas.
Pencairan dana, kemudian obligasi.
Sedangkan kalau misalnya yang punya pasangan, suami istri, dan anak-anak.
Jadi, sudahkah Anda mengelola THR dengan bijak?
Gitu. Jadi karena memang masakan.
Pada akhirnya, kebahagiaan bukan tentang seberapa banyak balasan yang didapat Adit ketika memberi.
Mau gulai nangka, gulai pakis, atau gulai tauco.
Mas Arya, ada perbedaan yang cukup signifikan. Kita nggak bisa bilang signifikan ya, ada perbedaan lah ya.
Nik hanya untuk akses pelayanan publik dong.
Saya belum pernah dengar di sama sekali.
Secara keseluruhan, ia telah mengambil cuti selama 9 bulan tanpa dibayar untuk menjaga Alfie sambil menunggu Alfie mendapatkan tempat di tahun baru.
Mungkin kalau dari gue satu nama yang gue pengen sangat lihat di 3x3.
Awal mula lu bikin tuh modalnya dari mana?
Satu kali ini untuk selamanya kita sudah tiada.
Burung maleo, hewan endemik Sulawesi yang kini diambang kepunahan.
Produsen dari sistem pemantauan yang disebut Flash ini.
Sajian ini menggunakan mie berukuran kecil dengan tekstur garing.
Si backupnya kan si Anjas sama si Randy kan badannya masih kurus krempeng kan.
Nggak ada kontrak-kontrakan sih kayaknya.
Ini sudah hampir 10 tahun, 10 bulan ya.
Ini adalah istri saya.
Sulit mendapatkan pengasuhan. Bagi komunitas adat terpencil, masalah.
Ada jalur hukum. Nah, untuk
Nah, ternyata di lapangan masih ada yang belum paham bahwa vaksin Johnson Johnson itu adalah dosis tunggal.
Itu kalau misalnya Golkar atau PAN mendukung Ganjar, menurut saya juga direstui oleh Pak Jokowi.
Nah, selesai prosesi di KPU, maka begitu keluar.
Kita fokus untuk apa namanya.
Udah Arki mau nembak nggak dapet space.
Terakhir, untuk puncak arus mudik dan arus balik sendiri,
Kelompok yang pertama adalah mereka yang menggunakan media digital.
Tapi ketika di Bundaran HI, di MRT, di Sarinah dilarang, oke.
Iyalah, dia tau basket lah, tapi kalau ajar dia.
Sebetulnya keluarga gue tuh lebih ke musisi semua ya.
Dan dapat memberikan alternatif yang lebih aman dibandingkan produk yang sudah ada.
Ada 16,9 juta orang.
Kami bahas bersama Rani Rastati, peneliti dari Pusat Riset Masyarakat dan Budaya BRIN.
Saya tidak mencuri, kok saya mau dipojok-pojokin gitu. Tapi saya bekerja tetap, ya titik terendah, dan saya tetap menjalankan apa yang menurut hemat saya adalah pekerjaan yang baik.
Hal itu yang Pak Jokowi terlihat sangat lemah dalam aspek penegakan hukum.
Ini apa ya? Step up sekali lah Chen di West Bandit Kopi Part Solo ya.
Ini kan berhubungan untuk beli sendiri kan mahal.
Iya, dari Papua, Merauke.
Itu kita melihatnya menggunakan dokumen plano yang kita himpun.
Tak terkecuali warga Kampung Aduway.
istilahnya pegang bola dia pasti main.
Macan lu.
Atau mungkin mengobati masalah kesehatan.
Makanya gue cukup lihat Louvre sebagai salah satu kandidat juara lah.
Devi Fitriani, Jakarta.
Ini sebelum kita bahas tentang divisi merah, gue pengen nanya nih, lu pada udah mulai jenuh.
Saya itu berpikirnya begini, Mas.
Jadi dan yang pembelinya juga nggak cuma saya.
Karena pengaruh pasang dan perigi di utara Jakarta terjadi.
Cuma yang belum tahu aja, belum nge-follow para pemain asing ya.
Ini artefak perlengkapan perorangan yang memang dipakai oleh prajurit, mulai dari tutup kepala, koper.
Nah, dari situ, dari Dinas ESDM atas permintaan warga.
Di sini alhamdulillah kakinya kanan semua, yang kirinya lagi betato.
Dari Bethlehem, Valdya Baraputri, Rere Wahyudi, VOA.
Dan seperti fresh graduate juga akan sulit mencari pekerjaan karena perusahaan berusaha memangkas karyawan.
Destinasi pertama saya di Sawarna adalah
Sejam berselang, keranjang pertama yang berbobot puluhan kilogram naik ke kapal.
Yang disertai dengan adanya potensi seruakan dingin sehingga berpengaruh terhadap peningkatan massa udara basah.
Juga bisa jadi satu pembeda nantinya ya. Dan.
Untuk yang nyobain, good luck ya.
Mendampingi dan memberi motivasi.
Banyak dia. Hampir hampir double double. Average-nya.
kondisi petani garam rakyat indonesia ini ditunggu apalagi oleh pak jaqfar yang tadi sudah menjelaskan mengapa saat ini
Karena mereka kalau misalnya menang dua-duanya nanti di akhir.
Kalau saya lihat malah angkatan saya banyak banget gitu yang.
Langkah pertama, bersihkan dulu sisa-sisa tanah yang masih menempel ya.
Itu penghitungan suara atau penginputan yang sudah masuk ke Sirekap.
Dalam beberapa bulan terakhir ini.
Ya, ya, ya. Oh, gue masih pengen liat ini sih, Bu. Denver Nuggets.
Lebih sama lah, soalnya kan core-core-nya tuh masih ada ya. Yuni masih ada, cuma Gaby masih ada, cuma kan nggak ada Natasha Debbie aja ya.
Jadi tadi Anda melihat memang suku bunga acuan BI rate kita terus meningkat.
Gak sendiri-sendiri lah pasti ya, kalian berdua udah mulai pacaran juga nih.
Nah, yang paling banyak ditunggu adalah kejutan kejutan apa yang bisa diberikan oleh Ganjar dan Anies Baswedan.
Kalau yang di Banten ini terutama masih.
Dan kalau itu menjadi keputusan presiden, seharusnya presiden juga bisa menunda untuk pelayanan publik yang lain.
Salah satunya dengan merawat tanaman hias.
Di awal awal gitu kan.
Maksudnya trust tuh paling utama ya kalau buat bisnis baru ya.
Bagi kami kalau melihat konstruksi dugaan pelanggaran.
4. 6 korban teridentifikasi berdasarkan pencocokan data gigi dari data antemortem dan postmortem.
Keberadaan terowongan juga dimanfaatkan warga di enam desa untuk memenuhi kebutuhan air bersih.
Nah, ketika warna atau pola berkomunikasinya begitu galak.
Dia main di post play itu nggak yang suka ISO gitu.
Posisi 4-nya dia screen bukan screen buat roll gitu kan.
Children. This is in part related to the type of influenza.
Patin atau manyung, tenggiri, dorang, kakap merah, kakap putih, pari, tuna, dan gurame. Harganya mulai
Juga memberikan sinyal bahwa mereka sebenarnya mendengarkan ya.
Saya 5 bulan batu sih main basket, saya ikut prapon kemarin.
Harapannya Ko Bom Bom sendiri buat Lufre.
Masa toh? Iya. Berarti apa yang kalah?
Abo sama Coach Eman juga sempat ngobrol di.
2021 nih. Jadi nggak terpengaruh hasil yang ini, Bo?
Meningkatnya tahun 2002 itu.
Serta memperhatikan bercermin dari sekolah sekolah yang lain seperti tadi yang disampaikan.
Jadi anak-anak muda sekarang jarang dikenalin dengan minuman tradisional.
Ada Pacific Sesa Surabaya 9.
Kalahnya baru tahu juga setelah setahun 2 tahun gitu.
Dan gue bakalan mulai dari Hang Tuah dulu.
Tak hanya coretan, di dalam situs prasejarah ini juga terdapat ribuan sampah dapur berupa cangkang dari kerang dan siput.
Nah, kita rekomendasikan saham pertama BCA ya.
Masih menjadi perdebatan di antara banyak fotografer.
Nah, ini berarti pesan Pak Jokowi kah?

Tamu yang sangat banyak mengganggu.
Gitu. Dan ini yang mungkin kalau gue ngeliatnya.
Oh, nggak ada inceran tim lain berarti?
Berarti negara-negara lain kan terus.
Bareng si Lukas tuh lagi ada apa nih?
Ya, di paint area juga ada.
Yang nggak sempet ngerasain itu cuman PON aja sih sebenarnya.
Kan gitu. Kasian juga gitu. Saatnya yang muda-muda lah gitu. Gue sih cuma takut cedera aja sih kemarin.
Ngikutin penonton jadinya ya tenaganya habis.
Tapi mungkin itu sesuai dengan layanan yang disediakan masing-masing.
Yang meminta data kan pasti menyimpan dengan file structure-nya.
Ya, kalau kita melihat tadi investasi yang masuk berdasarkan sektor.
Tapi karena ada case nya bahwa ketika dibuka kemudian muncul kasus.
Salah satu yang daya tarik nonton dia lawan Lohorn misalnya.
Tapi gue tertarik si Mas Edi Hartono, kakaknya Mas Ari.
Kita semua butuh air. Air berguna untuk semua orang. Kita kan makhluk hidup, kita.
Piala Presiden kita berapa orang aja bisa.
Mengapa sampai hari ini kita lihat sepertinya belum tinggi trust atau kepercayaan orang tua terhadap anak yang kemudian diperbolehkan kembali untuk sekolah tatap muka?
Milik semua orang memiliki perhatian terhadap CFW ini.
Yang sudah disalurkan sampai tingkat kelompok tani itu seluas 150 hektare.
Untuk pemilih luar negeri itu di Singapura.
Yang membantu masyarakat sekolah untuk meningkatkan upaya kesehatan.
Ini kan pasti memicu lagi kecurigaan publik bahwa memang ada penggelembungan suara dilakukan oleh partai Anda.
Ini tentu akan menyebabkan masalah sendiri gitu, karena kalau perang meluas ada seperempat pasokan minyak yang dari area Timur Tengah itu.
Gue liat di awal tahun lu sempet posting kayak
Para mama mengajarkan saya menggunakan su atau sebuah pencapit yang terbuat dari bambu untuk menggulung papeda.
Iya, soalnya kayaknya kerjaannya banyak ini bapak yang satu ini.

Nah, dengan kondisi seperti itu, ini kan penyesuaian, adaptasi gitu loh.
Ketan pencok enak dimakan kapan pun, mau pagi, siang, sore, atau malam hari.
Yang belum disuntik vaksin COVID-19 pada siang hari.
Terus siang aku istirahat sampai sore.
Secara squad juga mereka kan kehilangan banyak orang gitu.
Yang paling penting adalah utamakan dulu keselamatan APD.
And the consequences of price.
Belum selesai izinnya begitu, Bu.
Kelompok kelompok yang selama ini mengunyah ideologi transnasional.
Iya, ya cuma kalau misalnya ngelihat media yang begitu besar kan sebenarnya kan dia kan pasti di 3 pick paling atas lah ya, Lamelo kayaknya ya.
Dan juga rumah sakit rujukan jika terjadi keluhan.
Sinar UV dikategorikan ekstrim apabila indeksnya mencapai lebih dari angka 11 dan disimbolkan dengan skala warna ungu.
Lalu ada cewek neng hamil.
Saya mengalami bayaran sampai ratusan juta.
Karena semakin banyak dari seperti yang memberikan petisi, petisi, petisi, petisi tadi.
Memiliki hunian, rumah tinggal adalah impian setiap orang.
Cuma lagi kayak makan aja. Terus kayak buka masker.
Yang namanya ya kita tahu loh olahraga basket ini kan.
Yang ngedrive Jawato di bawah Prosper.
Kalau kita bakal nanti mungkin versinya masing-masing ya.
Hama ulat juga berpengaruh pada hasil panen.
Setelah itu, barulah proses stitching dapat dilakukan.
Derek resmi Jasa Marga itu memberikan pelayanan gratis sampai dengan ke gerbang tol terdekat.
Yang Om Lim yang terkenal dengan jumping smash-nya. Itu.
Jadi ya kita jalanin aja sebenarnya yang misalnya emang kayak ada programnya kayak harus nge-gym.
Dari calon-calon rookie ini nih. Mungkin dari siapa dulu? Edwin kali ya?
Perbandingannya, setiap 1 kg tepung beras ketan akan dicampur dengan 2 kg gula.
Buktinya Indonesia bisa menjuarai juara dunia kan di Inggris.
Nah itu kalau ada kerusakan.
Eh, suara orang masuk gak sih tadi?
Berdasarkan hasil kajian dikeluarkan juga nampaknya.
Banyaknya material yang mudah terbakar seperti thinner, cat kayu, dan bingkai lukisan mempersulit proses pendinginan.
Meski tak mendapat bayaran, selama setahun menjadi sukarelawan vaksinator.
Seperti yang sebelum-sebelumnya beliau tuntaskan tanpa pandang bulu.
Kemudian bagaimana toko toko atau biasanya ada ini ya, convenience store ya.
Dijaga ya, Dok, ya? Iya, atau nggak bermanfaat.
Pasti kan adaptasi ke 5 on 5 nya agak susah.
Fisiknya bagus tapi habis itu tidak berpengaruh sama sekali.
Karena yang akan dicoblos adalah partai politik.
Kejadian-kejadian dan kebijakan-kebijakan.
Ya tapi emang sejujurnya lu dapet kesempatan saat waktu itu Demonta Harris.
Pandai besi telah ada sejak berpuluh-puluh abad silam. Keberadaannya bisa diketahui dari berbagai prasasti.
Jadi mesti dikasih kesempatan ke Senayan.
Pihak sekolah selalu bekerja sama dengan para orang tua.
Dan keluarga yang terbaik itu berawal dari yang paling kecil.
200 itu adalah heart rate maksimalnya.
terus lanjut cumi mercon
Cuma ada menurut gue reboundnya juga gak dapet gitu di bawah ya kan. Walaupun dia kasih space yang luas banget, tapi di rebound di bawah itu dia gak dapet sih.
Nggak bisa dong kalau misalnya cedera ACL lututnya.
Relaksasi terutama untuk suku bunga.
55. Boleh, boleh, boleh.
Secara umum, Masjid Bayan Kuno terdiri dari tiga bagian, kepala, badan, dan kaki.
Cukup membayar Rp50.000 per orang, Anda dapat menikmati perjalanan berwisata dengan jantung berdebar.
Oscar menambahkan pendistribusian vaksin AstraZeneca ke wilayah lain akan diproses oleh Kemenkes.
Mata-mata normal tidak bisa melihat ya, bukan di rentang
Nggak kayak Hang Tua yang kehilangan pemain lokal.
Dok ya, bener ya dok ya. Karena kalau kita
Selain kelezatan bumbu hitam yang kaya akan rempah, ketepatan waktu mengolah bebek ungkep ini jadi kunci kenikmatan nasi bebek khas Madura.
Kalau melihat Java Jazz dari awal sampai sekarang, kemudian perkembangannya kita juga lihat banyak genre di Java Jazz sendiri begitu.
Karena dari mulut ke mulut gitu loh. Iya.
Lebih posisi guard kan pas lagi di posisi 1-2 gitu.
Untuk minuman. Dari rumah Banjar khas Kalimantan, saya mengajak Anda menyeberang sedikit ke Jawa Tengah yang terkenal dengan
WCS sendiri lebih ke konservasi satwa liar khususnya maleo.
Tapi dan itu maaf, itu termasuk, bukan termasuk, itu hal yang lumrah.
Melihat ini ya, melihat perpindahan kepergian dari.
Di mana pengendalian inflasi ini ternyata berpengaruh secara signifikan ya.
Nah, masjid ini tetap digunakan oleh masyarakat adat khususnya.
Makin ke sini makin turun performnya kalau menurut gue.
Susah juga ya kalau kita ngarepin poin dari seorang.
Jadi supply and demand ini saling berinteraksi nih.
Belum nampak upaya nyata bagaimana menghambat pergerakan perburuan.
Di dalam RKUHP yang berpotensi mengkriminalisasi karya jurnalistik.
Situ. Nah, selama kita.
Soalnya tadi pagi baru dapet game gila tuh ya.
Terus kemudian ice itu juga anti nyeri.
Kita bangun baru, semuanya usianya ratusan tahun, yang tertua mungkin 400 tahun ada. Kita pertahankan aslinya.
Dan dulu kan nggak ada yang ngeklaim bahwa ini sepatu bulu tangkis gitu.
Bagaimana memberikan dan menyelamatkan Gaza hari ini.
Aku tuh aslinya tuh Jakarta.
Abis itu ada orang komen, ih itu bawa pemain Papua untuk apa?
Playground. Untuk menikmati Barbie Playground, pengunjung harus membeli merchandise Barbie.
Sebenarnya udah levelnya elit atlet.
Semua tahu kan dulu kan semua itu-itu. Iya.
Hanya membutuhkan waktu sekitar 10 menit untuk tiba di titik selam pertama.
Nah, saya lihat di sini pengusaha kita ini sangat manja. Jadi dia tidak.
Dari Oslo 1 tahun 93 dan Oslo 2.
Menanggapi kritik di media sosial, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menjelaskan,
Jadi emang kedewasaannya Irving tuh.
Nanti kan sudah tahu kan pemainnya siapa-siapa.
Jadi ya nanti mungkin apakah dijadwalkan atau tidak oleh Pak Mensesnek begitu, Pak Pratikno.
Ini bukan karena adanya gempa.
Beda sama Saverius kan enak gitu kalau dilihat kan.
Kalau misalnya kita nggak boleh ke mana-mana.
Jadi coba-coba deh, ternyata mantap.
Atau pisang jenis lain yang memiliki rasa manis dan tekstur lebih lembut.
Apa namanya, performa seorang atlet gitu.
Oh, marah apa? Mungkin menjambak rambutnya dan lain sebagainya.
Nantinya kerjasama antara pemerintah dan investor akan bersifat dari hulu hingga hilir.
Oke, saya mau ke Mas Edi Suparno, Sekjen Partai Amanat Nasional yang sudah bergabung bersama dengan kita.
Cuma sayangnya pemerintah ini untuk mendukung kebijakan itu.
Didesain sedemikian rupa.
Namun susu, urin, dan kotoran hewan juga dapat menularkan penyakit ini.
Kan kita tahu bahwa kabinet itu juga bagian dari jabatan politik ya.
Jadi anak-anak jangan belajar jauh-jauh dulu.
Mengingat roda pemerintahan harus berjalan efektif.
Dan kemudian mereka tetap diminta untuk tetap berada di sektor.
Pemerintah mengalokasikan dana senilai 800 miliar rupiah.
Yaitu berdasarkan sistem hukum yang sudah ada.
Saya sebenarnya obsesinya adalah sebagai music producer.
Wow, kurang lebih udah 10 tahun ya Mbak ya. Dan
Kayaknya waktu itu juga ketemu sama dia.
Lalu penyelenggaraan yang dinilai tidak serius, distribusi logistik.
Mentornya siapa orang yang paling berjasa dalam segi bisnis?
Agar rasanya semakin enak, tambah dengan gula merah secukupnya agar ada rasa manis.
Untuk seleksi timnas nih.
Ini sudah mendekati tahun, sudah masuk ke tahun politik.
Katanya sih rasa dari jeruk Srinyonya dengan adas duku ini lebih manis yang Srinyonya.
Tidak seorang pun boleh mengambil hasil alam di suatu wilayah yang sedang dalam prosesasi.
Kalau Temi sih manajemen, dia pure manajemen.
Kalaupun ada yang sudah isoman, silahkan saja melalui 11 telemedicine ini.
Kedua keempat tim ini.
Karena tadi masaknya itu pas.
Cuma berhubung kami itu diaplikasikan dengan seni budaya.
Kalau bagi teman-teman yang sudah memakai hanbok seperti saya.
Enggak. Sekarang harus manggilnya Profesor Burhan.
Kalau misalnya ada lembaga survei yang
Pas nyampe ke Amrik sih lu udah kayak kacuping bro, udah kayak ya Allah. Iya.
Proses menghaluskan dilakukan menggunakan mesin paru seperti ini.
Berat itu seberapa pembebanan untuk jantung kita pada saat kita berolahraga.
Dan kekuatan dari para pemain kita itu tidak bisa dipandang sebelah mata.
Sekali nggak butuh siapa pun untuk bergabung sama dia bisa mencalonkan.
Padahal targetnya ini adalah 14% di tahun 2020.
Penasaran dengan keindahan alam bawah laut Bolsel?
Didatangkan dari luar juga, dari Pattimura.
Lihatnya lu karena lu orang Bandung jadi kayak subjektif gitu.
Bersama anaknya, Bejo pun melaju menggunakan motor tiga rodanya.
Klaimnya semua sama ya. Klaimnya kan semua.
Ya mungkin yang pertama, kalau saya ngerasa hubungan pelatih dan pemain tuh jadi kunci ya kalau menurut saya.
Kami secara ini ya.
Mereka tergantung sama tim lain. Walaupun nanti mereka menang dua-duanya.
Prediksinya di 2023 gimana nih, Mas?
Kita bisa tahu di mana posisi kita.
Ya, terakhir sih mungkin.
Sebagai bagian dari total proyeksi pengeluaran dana sebesar 16, miliar dolar selama 10 tahun.
karena kalau di luar lapangan saya sering ngobrol juga sama coach gigi gitu
Untuk 74 kepala keluarga di Dukuh Kalipondok.
Tapi kalau aku pakai baju SD, masih pakai SD yang celana pendek.
Dunia lah, walaupun mungkin tiernya tier 2 ya.
Apakah ini bentuk ketidaknyamanan Sri Mulyani?
Iya, Keriting. Keriting, iya. Tapi gue juga lihat tuh, gue lihat lupa, gue juga nggak tahu namanya. Itu pas dia 3 kali masuk.
Dan hasilnya hari ini ada.
Jadi kita ingin mengatakan bahwa AI sudah masuk pada semua lini ya.
Dia juga sensitif di sisi penawaran.
Benar-benar detail lah gitu sampai.
Yaitu sekitar 3 jam perjalanan.
Sekalian ditekunin aja ya sekarang mah ya Cen ya.
Karena harus diproses secara hukum.
Setelah itu cuci tangan dan seterusnya.
Westbrook tuh cocoknya tuh main di yang nggak ada bintang. Jadi dia main sendiri gitu.
Tidak mudah untuk dimanipulasi.
Data inflasi Amerika Serikat jadi katalis.
Tadi Anda sempat sedikit membahas mengenai rupiah di awal kita perbincangan pada pagi hari ini, Pak.
Minat anak-anak sekolah. Siswa TK Green Montessori School Duren Sawit misalnya, sebanyak 21 siswa.
Dan kalau kemudian kita lihat juga belum ada institusi.
Ini punyanya perorangan masing-masing.
Asap cair yang dihasilkan itu bisa diaplikasikan untuk makanan.
Nah, kemudian kan kita akan di charge di pintu keluarnya.
Hanya perlu merogoh kocek mulai dari Rp30.000. Anda sudah bisa menikmati hidangan di sini.
Tak hanya itu, agar langkah baik yang dibangun selama ini tetap kontinu.
Ketika nanti disahkan di dalam RKUHP.
Bisa memperkenalkan keindahan alam bawah laut daerahnya.
Games kemarin cukup banyak kontakan sama gue juga.
Setelah menjalankan perannya sebagai ibu pada pagi hari.
Oh, dari budayanya ibu menenun begitu, jadi kita pengen lanjutkan ya? Iya.
Tema utama yang diusung pada instalasi seni ini adalah Eternal Nature.
Soal apakah memang ini kebijakan yang tepat atau tidak.
Ya terharu sih, kalau gue sih jujur aja terharu lah dengan medali emas kemarin ya. Benar-benar. Gue
BLT, bantuan sosial dan sebagainya.
Ini gue tempel tuh legit kayak kalau misalnya itu gue jaga orang Indo, dia pasti udah nggak bisa ngapa-ngapain lah intinya.
Nah, itu memang menjadi target kami bahwa disabilitas yang di Carva lebih dari 50%.
Untuk mengembalikan NDIS yang hampir sama persis dengan peningkatan yang diperkirakan oleh aktuaris NDIS.
SDN 35.
Dan ada jeruk nipis nih yang bikin
Juga melakukan mengambil kebijakan masing-masing yang inline gitu pada akhirnya.
Maka itu kan akan menimbulkan tidak bisa membaca.
Kabupaten Bolaang Mongondow Selatan dianugerahi dengan wisata darat dan wisata air yang dapat diandalkan sebagai pemasukan daerah.
Ketika ini menjadi perbincangan dan menjadi perhatian dari banyak pihak, maka kemudian hal hal yang selama ini mungkin masih dibicarakan dalam ruang ruang tertutup.
Sementara itu, plastik bekas botol oli yang sudah bersih dan dipastikan higienis terlebih dahulu dicacah menjadi bilah-bilah kecil.
Udah agak lumayan bisa beradaptasi selama 5 tahun.
Yang satu sih yang paling gue sebelin dari Arki, yang paling gue sayangin.
Berapapun honor yang diterima, mereka akan tetap menjaga.
Agar tidak terjadi kerumunan massa.
Mungkin ada yang bertanya ya, kenapa dia tuh nggak dibersihin terlebih dahulu?
Orang itu berolahraga lari atau rajin berolahraga setelah COVID.
Ia bertujuan menjadikan Australia sebagai pemain utama dalam transformasi tersebut.
Ini tinggal di antara Widi, Juan.
Ini banyak yang tinggi-tinggi toh.
Semangatnya ke si anak-anak ini mau lebih apa ya, mengeksplor talenta-talenta merekanya.
Membara atau mulai membesar harus diberi batok kelapa. Kenapa Mbak menggunakan batok kelapa?
Jadi emang waktu itu di angkatan Koko juga jarang juga ya center mungkin ya?
Semua alat-alat yang tersedia ini mutlak diketahui untuk dipelajari.
Di mana lajur kiri dikhususkan untuk kendaraan roda 2.
Kita kawal bersama kebijakan ini.
Soalnya kan kalau dari IBL kalau nggak salah kan tadi.
Ketika menjadi jasa berbayar, banyak peminat yang menggunakan jasa kelik.
Kita akan langsung kupas tuntas bersama dengan Profesor Ilmu Politik FISIP UIN Jakarta,
Lu mendingan jangan keluarin kata-kata speedy lu lagi deh, Jari.
Saya belum bisa berani.
Rata-rata 25 bolak-balik ya.
Karena ya meskipun kami juga melakukan riset, tentu saja hal ini kan juga harus didukung.
Semua rumah yang berada di wilayah Kajang Dalam memiliki bentuk serupa.
Tapi kalau sementara seperti ini,
Merupakan penyebab utama kerawanan pangan.
Mau masuk playoff mereka dikembalikan ke klub masing-masing.
Menurut gue itu kan ini ya.
Aku doyan pedes, tapi pas makan ini baru ngerasain gitu ya, 25 aja aku udah pedes.
Izin, Pak, silakan rompinya dipakai. Bapaknya Ya, saya sih kita kemarin fair aja, fair aja.
Kalau menurut saya sih harus hitung hitungannya kalau cuma 600 ribu saya rasa.
Ada kemungkinan mati dalam karena nggak kuat ke atas.
Tiga bintang dan pemain asing gitu.
Saya kaget ketika nasi putih saya disirami cairan dari teko.
Dan biji-biji yang lainnya naik 15,5%.
Dan siapa saja itu memang saat ini belum, karena masih ada di panitia.
Kemudian kelompok Liberation Palestine ya.
Kayaknya tuh di kursi VVIP itu.
Berarti itu dilatihnya sama Ko Riki juga apa gimana?
Inilah cerita perjalanan menjajal rasa, pesona wisata, dan budaya dari selatan Banten.
Seperti layaknya dalam film, pameran Marvel Studios ini juga kental dengan nuansa teknologi.
Saya belum pernah sekalipun rappelling seperti ini.
jangan lupa untuk berlangganan
Sesudah pemilu pun rata-rata pasar selalu positif gitu.
Dia kan mengaku dia tidak dilakukan.
Kalau nggak ganti shuttlecock gitu.
Ini adalah ketinggiannya dan inilah perkiraan waktunya.
Itu udah 100% siap sih, soalnya itu impian kita sih, apalagi aku sama Bang Dede gitu kan.
Saya menyewa ojek yang dikemudikan Dadang.
Yaitu rumah panggung dari kayu dan menghadap ke arah barat.
Ketika anak-anak di bawah 6 tahun kan tidak perlu antigen atau PCR.
Yang kuat gitu aja ada pelatih kita.
Singkat nggak mas? Akhirnya gue dianggap juga nih di pelatnas.
Sebenarnya hubungan lu dengan Impact itu seperti apa sih? Kan kita pernah denger nih.
Yang berada di sekitar kawasan Pasar Bumi Ayu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Sampaikan saja bagaimana putusan dari penilaian majelis kode etik di Dewan Pengawas.
Panen padi di 4 kabupaten Sumba mencapai 43.276 hektar.
Tak sekadar seremoni, Gongfu Cha sudah ada sejak masa kejayaan dinasti Qing di abad ke-15.
Terus cross ke kiri, dia dribble sekali.
Nanti akan menggerogoti daya beli ataupun membuat penghasilan real dari masyarakat menjadi turun ya. Baik.
Sehingga terjadi aktivitas ekonomi di sana.
Sebagai figur publik yang kerap melakukan aktivitasnya di luar ruangan saat siang hari,
Buat Ongkeh TV yang marah-marah kepada saya.
Sudah tidak bisa dilakukan impor selain CAP dan farmasi ya.

Menurut Toto, konsumen tidak boleh terbuai pada brosur dan wajib memperhatikan klausul perjanjian dengan teliti.
Ya soalnya kalau gue baca juga katanya mamah lu mah udah legowo aja, udah sok silakan lah ya basket.
Apalagi mungkin ya seperti saya mungkin pengalamannya, kebetulan saya selalu dapat pengalamannya mulai dari nol gitu.
Dan pastikan sampai ke sela-sela ini juga masuk ke celah-celah ini supaya nanti raginya merata.
Kalau misalkan kita menerima informasi kan kita nggak tahu ini hoax atau enggak.
Menggunakan indikator integritas dan kompetensi.
Urutan nomor 1 SMA terbaik di Indonesia ialah SMA Negeri Unggulan MH Thamrin Cipayung, Jakarta Timur.
Sebagai tempat prosesi adat ngunduh mantu.
They see themselves above the law, and the Australian.
Tanggung jawab sosial ya, sebagai guru besar. Tanggung jawab intelektual.
Lantas benarkah Jokowi tidak cermat dan terlalu mudah percaya atas nama yang disodorkan partai peserta koalisi terkait jatah kursi menteri?
Jadi dosisnya harus tepat, terus pengulangannya juga harus tepat.
Jadi kita benar-benar minta ke konsumen DP-nya.
Belum diketahui karena lokasinya juga menyebar ya.
Jadi apa namanya, Dewan Pers itu kan terus apa.
Akibat pemekaran wilayah di Kabupaten Natuna,
Pantai Transpatoa menjadi titik awal keberangkatan menuju ke titik selam.
Yang gue concern tuh sebenarnya dari kemarin kan gue udah sempet singgung juga di grup kalau misalnya kita ngelihat latihannya mereka di Instagramnya si Raul ya.
Dan kondisi sekolah yang saat itu masih kurang layak menjadi penyebab.
Enggak juga sih, soalnya sahabat-sahabat juga nggak ada yang benar juga, jadi mungkin enggak.
Akan mencoba ikut mengabadikan makhluk astral sebagai objek fotografi.
Di mana pasal 44 Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2009.
Sebenarnya apa inspirasi di balik motif anyaman dalam elemen arsitektur? Ya.
Nah.
Di depan Polda Metro Jaya yang mengarah ke Semanggi, Senayan,
Di Sumba, tidak ada warga yang hidup dalam kemiskinan ekstrim.
Terima kasih sudah berkenan berbincang bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Ataupun sekarang dengan emas sistem online.
Sekitar 150 warga Yogyakarta.
Oke, Mas Riki, tadi kan Mas Riki sebutkan sekarang itu sebenarnya modalnya kuat sekali.
Nah, kebanyakan kita tuh kayak gitu karena pengen posting, karena pengen apa, bikin
Dan lihat permainannya gitu, cara ngelatihnya dia.
Tiba-tiba dia masuk pemain binaan.
Antara kuliah atau mau basket.
Antara lain juga dirasakan terutama di wilayah Banten dan sekitarnya.
Untuk memulai sebuah prosesi ritual kepercayaan.
Jadi itu yang harus menjadi prioritas ketika keadaan sulit.
Sehingga ketika ada hal hal yang di dalam sistem pemilu ini muncul.
Kalau kita bakal mungkin versi kita masing-masing ya.
Jadi setelah itu juga ada yang apa namanya habis berendam terus berendam dingin terus kemudian.
Mungkin masih bisa ditingkatin lah Gabu.
Untuk memaksimalkan proses pembersihan.
Menyantap durian dengan harga terjangkau bersama keluarga.
Tadi apa yang dirasakan setelah dimandikan di sini?
Karena bokap langsung suruh masukin situ kah?
Pernah tuh, Bah? Udah tanamannya udah mau panen, tiba-tiba air naik, pernah nggak?
Kita bisa tahu jenis ototmu tuh endurance apa strength.
Kan Ko Simon ngobrolin tentang.
Aryo dan Sastiviani memiliki karakter yang berbeda.
Dia bergerak, sehingga wajib dijalankan dengan pengetahuan tentang apa keselamatan dan operasionalnya.
Bambu ini adalah salah satu tanaman yang memang serapan daya simpan airnya itu termasuk yang sangat luar biasa.
Pak Jil, foto dulu Pak, bentar Pak.
Karena memang tadi ya resiko perhiasan emas batangan.
Udah keluar, keluar. Ini ya bastok doang soalnya.
Padahal harusnya tahun 2024 ini kalau menurut Perpres 126.
Relawan yang merasa nyaman dengan Ganjar dipersilakan dengan Ganjar.
Pewarnaan benang tenun menggunakan daun tarung yang ditanam oleh warga sekitar.

Berbeda dengan jenis burung lain, sejak menetas anak burung ini sudah memiliki kemampuan terbang layaknya burung dewasa.
Ya gue harap sih dengan nama-nama seperti nama-nama muda ya.
Kayaknya agak kurang elok partai sebesar itu merevisi pencalonan.
Hal senada juga disampaikan Kepala Korps Lalu Lintas Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Oke, intinya positif lah ya.
Juga yang masukan ke saya itu bahwa sebetulnya jiwa kompetisi dari rekan-rekan VW itu ada dan sangat kuat.
Dan yang kedua, penghentian pemrosesan data pribadi.
Ya kita bisa sih, nggak ada yang terlambat sih main basket.
Kalau tadi yang gue baca dari Main Basket sih, ini gue juga baru tahu sih ya.
Kalau dalam segi bulu tangkis. Kalau dari segi bisnis.
Mulai dari hutan, deru ombak, pantai, petir, air terjun, dan lainnya.
Bersama teman-temannya, Ridwan harus mengarungi sungai yang lebarnya mencapai 30 meter itu.
Victoria juga menjadi pusat pemberitaan tahun.
Saya sebagai warga Sumatera Barat iri loh Mas Solo.
Ada sekitar 12 instalasi seni imersif.
Sebelumnya adalah ada pro kontra terkait dengan opening act.
Dan kami akan terus memantau perkembangan kebijakan hilirisasi.
Tapi sore itu kelasnya di PIK.
Buat Anda yang penasaran keseruan House of Terror bisa langsung datang ke Trans Studio Bandung.
Ketika kami menanyakan seperti itu.
Kita kan sempat sparring sama mereka anak-anak SMA di sana.
TPNPB memang bertanggung jawab.
Ya. Di Palembang tuh saya mundur, saya mengundurkan diri.
Tadi dari Bang Reza sebutkan ada tiga lokus.
Yang maksudnya yang.
Push dengan bagus, ini dengan bagus.
Oke, ini testernya saya boleh coba ya?
Ini setelah selesai dicuci, totalnya ada 90 kilo.
Di tempat ini sejumlah pekerja setiap hari.
Tapi di Indonesia masih jauh lah itu. Iya.
Di tahun ketiga itu harusnya saya lebih sabar sih, harusnya.
Lalu ini ada krim, kita ada gelatin yang sudah dicairkan.
Karena ini sensitif sekali juga.
Geus berhenti Prawira teh?
Nah, biasanya ketika kakak ngeliat nih ada berita-berita yang hoax atau belum tentu bisa dipercaya, apa sih yang kakak lakuin?
Kemudian ada juga daerah yang berpotensi longsor di timur Jakarta.
Karena itu fungsinya untuk tumbuh tunas berikutnya.
Setelah berjalan sejauh 1 km dan naik turun bukit, saya, Pak Agus dan Pak Kus akhirnya sampai di hulu terowongan. Oh, Sungai Logawa. Jadi Sungai Logawa ini
Orang Indonesia kan ya.
Ada, masa spesial episode kita nggak kasih. Ada, ada.
Karena tidak ada orang yang akan.
Ada paksaan di dalamnya sehingga terpenuhi syarat pidana.
Kali ini kembali lagi di Outside the Bubble episode 2 nih. Kemarin di episode pertama kita
Jadi bagus atau tidaknya.
Anu cicilannya akeh sih, Pak.
Jadi tetep lu jadi ngewakilin satu orang aja.
Pemerintah menargetkan sebanyak 547 hektare lahan.
Karena jam 10 pagi akan ada koalisi lain yang akan mendaftar, informasinya adalah Ganjar Mahfud.
Kemudian kita juga bisa untuk kesehatan.
Salah satu opsinya adalah operasi, dok ya?
Terhadap fit and proper test begitu ya Mas Kurnia terhadap pansel KPK.
Sejak pukul 8 pagi hingga tengah malam.
Datang ke Indonesia untuk pertemuan tingkat menteri.
Biasanya kan kalau latihan Ragunan itu pagi sama sore kan.
Nah, for your information ya, alat seperti ini ada di setiap kamar tamu hotel.
Jadi dia misalnya nggak bisa emang ternyata kejaga, dia bisa attack lagi kan.
Tapi bagian kepalanya jangan dibuang.
Dan alasan saya juga memasukkan
Meski sederhana, gurih daging dan kaldu ayam.
Mungkin semua orang bisa berpendapat.
Para petani sorghum optimis hal itu bisa terwujud.
Kelompok usaha yang insya Allah kami dari pemerintahan desa.

Nah, karena itu Komnas HAM, kami sebenarnya meminta panja mengumpulkan tokoh-tokoh masyarakat, Komnas HAM untuk kita bicara.
Nah, setiap jersey itu kejual, kita beliin APD.
Ketika 2 tahun nggak boleh mudik, pasti ketika boleh mudik ya seperti baru keluar aja langsung brul gitu.
Oke, Mas Ibun, kalau saya lihat kan kontennya tuh di channel itu kan banyak banget ya, beragam.
Hanya anak mengikuti secara virtual itu.
Gue langsung nengok ke coach gue, terus gue langsung kayak, gue harus ngapain, men, gitu kan.
Trade ke mana, ambil center yang sekaligus bintang gitu. Siapa?
Semakin banyak mahasiswa frustrasi, agresivitasnya semakin kuat.
Permintaan dodol khas Tiongkok ini meningkat menjelang Imlek.
Jadi kami tetap berharap bahwa alat yang kami memang alat yang kami gunakan untuk membuat kaki palsu ini adalah alat-alat yang memang benar-benar sesuai peruntukannya.
Baik cuci tangan dengan sabun, memakai masker, begitu juga menjaga jarak.
Mas Arya, apakah kemudian Anda memang melihat ada orkestrasi penggiringan opini?
Supaya kita bisa mendata seluruh kasus ini di Indonesia.
Asalkan tidak membawa makanan dan minuman dari luar ya.
Tempat ini merupakan spot terbaik untuk menikmati pemandangan Kampung Berua.
Sarung yang saya kenakan saat masuk ke kawasan Kajang Dalam adalah sarung yang ditenun langsung oleh perempuan suku adat Kajang.
Dan berikut salah satu pantun dari pekerja pembuat ketan pencuk.
Cerita bagaimana perempuan menjaga laut.
Tak sedikit yang menghabiskan hari pertama Lebaran di mal atau pusat belanja.
Ini perlu sebenarnya kolaborasi antara pemerintah dengan sektor usaha dan sebagainya.
Setiap beberapa jam air rebusan mie diganti untuk menjaga kualitasnya.
Atau ketika sekian banyak pihak menaruh rasa sanksi.
Kalau ada perampokan, ada kriminalitas, itu gampang sekali hilang.
Nah, jadi kita ketahui bahwa ciri dari pangan bergejolak atau volatile food ini adalah
Kan di rumah juga medali-medali banyak kayak mama ade, mama gitu. Kan banyak.
Kalau gue lihat sih si Satya Wacana ini tanpa Andre Adriano sama Cio Manuputty mereka masih bisa.
Karena siswa nggak boleh berlama-lama juga berinteraksi di sekolah, tidak seperti pada masa normal.
Enggak sih, tapi kalau mau ke sini itu yang sulit.
Ada upaya-upaya misalkan perpanjangan masa jabatan.
Nah, bentuk bangunannya tidak boleh dirubah dan tidak boleh ditambah.
Bisa nembak, tapi kan apakah bisa nembak enak apa enggak?
Hari ini adalah hari penting untuk Ripka dan kelompoknya.
Tapi juga ada terjadi eskalasi kontak tembak. Itu juga yang kemudian menjadi problem sampai hari ini tidak bisa dilepas.
Iya, by one sama Jordan di Charlotte. Siapa tahu ketemu lagi latihan. Dia.
Ya, jadi kalau dengan kerja keras dia selama ini ya, maksud gue dia di Indonesianya seperti apa gue juga tahu.
Jadi problemnya itu sebenarnya antara si korban dengan majikannya.
Oh boleh, kebetulan dibiayain juga kan, jadi ya udahlah.
Fenomena ini disebabkan oleh reaksi Maillard.
Di mana mungkin harga bahan baku tinggi ataupun harga upah tinggi ya.
Udah sacrifice badannya dia buat ngelolosin si shooter itu.
Pangwangunan lain ukur kabutuhan.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya.
Untuk bisa semaksimal mungkin atau mungkin ini penyemangat bagi para penyidik.
Boleh dibilang dia selalu main full gitu.
Hingga ribuan porsi aneka menu Padang setiap hari.
Baik, Pak, sebelumnya apakah sudah, tentunya sudah pernah ya mendengar aplikasi Triumph Devi ini yang diduga bodong begitu ya.
Karena kan sekarang juga pemerintah tengah menjadikan guru untuk prioritas ya.
Kemudian ya memang harus ditempatkan seperti itu.
Banyak tuh. Ini yang besar-besar.
Kurang ajar nggak tuh orang emang?
Kebetulan Borneo. Iya. Hang Tuah menang.
Untuk membuat santan buah kelapa, yang pertama.
Untuk itu, ayah harus menyediakan waktu bersama anak.
Berdasarkan informasi yang diterima dari masyarakat.
Bisa dibilang ya tidak musnah begitu.
Ternyata tak membuat pedagang dan pembeli.
Sekian informasi dalam Flashweek Podcast.
Orang yang berjuang untuk menyeimbangkan penyakitnya secara finansial dengan kewajiban yang lain.
Biasanya dikasih ini sih, dikasih misalkan lagi fisik, yaudah kita push up, push up, plank, plank, core, kuatin core gitu-gitu.
Sinar lampu yang terang di Dusun Janjing, Desa Seloliman, Trawas, Mojokerto,
Dengan data C hasil plano.
Di mana pelanggaran HAM terjadi karena terbunuhnya sejumlah orang.
ukiran khas kalimantan semuanya bisa dikonservasi dan dikonservasi dengan banyak orang yang bisa menikmati rumah banjar ini
Teman-teman kumpul kan tidak ada.
Yang gue tau emang selama ini cuma best of three ya berarti.
Pengembang yang sudah tergabung dalam asosiasi.
Tapi semakin saya berbagi ilmu, justru semakin besar ilmu yang saya dapatkan.
No banyak tamu no, pada senyum.
Gibran persilakan media membaca raut wajahnya saja. Banyak.
Itu akan istilahnya.
Sedang disiapkan dan insya Allah disusulkan.
Menjadi saksi bahwa sekolah tempatnya mengajar pernah jauh.
Apalagi kalau sampai best of seven sampai skornya 3-3 gitu kan, itu sampai 7 game.
Namun untuk 3 hari ke depan,
Masih sangat-sangat tahapan yang early stage sekali gitu.
Kalau udah game-game kayak gini tuh dibuktikannya dengan pemain yang sangat senior.
Tapi sekarang orang nggak ada yang tahu bro, nama lu Henry bro. Iya, tapi
Mangkunegaran sendiri merupakan pecahan empat kerajaan Mataram Islam melalui Perjanjian Giyanti tahun 17.
Ada yang namanya angin-anginan juga gitu. Kalau best of three rasa-rasanya sih agak kurang adil gimana gitu.
But this is a platform that has a responsibility, has big resources.
Meski tidak ada perayaan Natal, namun misa-misa Natal di gereja-gereja di Bethlehem
Orang pertama. Keluarga tuh.
Taunya dia nawarin gue main di Louvre.
Para peserta mengaku kelintasan yang dilalui cukup menyulitkan.
Taste-nya itu rasanya ada gitu.
Dari tiga desa, Desa Sinabulan, Desa Aek Nauli, dan Desa Parhorasan.
Maksudnya pencernaan normal itu untuk sebagai probiotik.
Kan ini Pak Prabowo mau maju.
Ya tapi buat teman-teman tebas semua yang mungkin.
Harusnya kita harus cegah supaya tidak menjadi positioning Indonesia.
Dengan menjaga kelestarian air, kita bisa mengurangi risiko.
Istilahnya semua bisa menghormati dia.
Agak tidak percaya juga maksudnya dapat emasnya, soalnya kan Filipina juga walaupun tidak dalam.
Ya kalau gue sih ngeliatnya bu, kalau misalnya DeRozan jadi ke Lakers yang ada malah bakal kehilangan minute play kalau menurut gue sih.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Kalau risiko cedera itu sebenarnya kalau kita menggunakan sepatu yang tidak proper pasti akan berisiko dong.
Sampai gongsnya adalah ujungnya Anda kecewa dengan Joko Widodo yang menyatakan berpihak.
Dengan demikian kan ini memberikan suatu keseriusan.
Ya udah harus jalanin seketat itu gitu.
Soalnya dari kemarin juga yang pas minggu lalu kita bahas.
Kita pendekatannya sangat humanis, pelan-pelan.
Panca berdalih tindakan tersebut bermula dari kecemburuannya terhadap sang istri.
Dan yang paling penting juga untuk praktik hukum atau yang lainnya.
Permata masih pada banyak yang masih stay juga di sana.
Mana lembaga yang mereka bisa percaya.
Berbeda dengan wilayah Legian, pengelola sebuah hotel di Jimbaran, Kuta Bali justru pesimis.
Wong partai aja nggak mengirim saksinya.
Ternyata dari sekian banyak sekolah yang.
Harusnya mereka sadar, kami itu tamu dan Indonesia itu salah satu super power dari bulu tangkis itu sendiri.
Habis itu biasanya ada gym, sesi gym lagi.
Bilang ke si Firdan kalau misalnya emang yakin main basket.
padahal prakteknya di dalam table space ini bukan hanya yang berbasiskan kredensial
Mubazir sih kalau ngambil Lamelo.
Strength tadi mungkin Asnawi oke, tapi mungkin yang lain belum.
Dan di jalur yang lain dari Indonesia?
Are highly skilled and yet they do menial jobs.
Dan itulah tadi ngobrol-ngobrol santai saya bareng dengan redaktur otomotif CNN Indonesia, Mas Iksan atau Muhammad Iksan.
Mas Idan sama Mas Santun.
Cita-cita mencapai generasi emas di tahun 2000.
Terkait juga mengenai besaran ganti kerugian tidak hanya diserahkan kepada appraisal.
Kalau tinggal sisa 5 detik.
BPJ menang bakal ketemu PJ.
Oke, berarti memang harus bisa menggali begitu ya.
Nah, kita berpikir bahwa kalau ini terjadi, kalau program ini terjadi, kalau kegiatan.
Karena ada hak-hak masyarakat, ya tadi ada hak ekonomi.
Ada di Jakarta Barat, di Kembangan, termasuk di Jakarta Selatan.
Mungkin saya coba jelaskan sedikit di sini yang untuk tiket feri.
Mereka menggunakan emas sebagai sumber kekayaan mereka.
Waktu gue masuk SMA 3 itu Pras Daniel.
Itu yang buat mereka kalah beruntun ini.
Pada saat itu kepikiran ya udah deh pengen jadi youtuber aja?
Gue tidak setuju juga Prosper dinaturalisasi karena.
Itu mulai dari 2001 ke atas.
Chance nya setidaknya lebih gede dibanding.
Upgrade makanan khas juga dilakukan pada mie ayam.
Gempa tadi pagi juga terjadi di wilayah Maluku Utara.
Karena kan dulu di PB Djarum kan.
Jadi Pornhub itu level itu tuh start awalnya buat lu naik ke PON.
Bahas sedikit si FIBA Asia Cup nih.
Tambak udangnya ini nggak yang kayak dibudidaya tiap hari dikasih makan secara berkala, nggak.
Bagi Anda penyuka mie pedas.
Lubang telur asli dan lubang kamuflase.
Pastikan anak merasa aman dan nyaman selama bermain.
Bisa mengganggu sistem reproduksinya atau kita sebut infertilitas.
Dan tidak memahami bagaimana kadar glukosa naik dan turun.
50.000. Mbah Bejo mengaku semata-mata bukan uang yang dikejar, namun juga menolong masyarakat.
Sebagai bahan yang lumrah dipakai untuk membuat kaki prostetik.
Winston, ya Winston juga dia kan alumni ini juga elit basketball juga karena coach Rusta kan.
Improvementnya itu kelihatan jauh banget gitu loh.
Tapi satu PR-nya, gue udah tulis di IG story gue juga. Defense mereka oke, bagus ya.
Setelah itu kemas getuk pisang dengan daun pisang yang telah dibakar sebelumnya.
Kalau misalnya dalam seminggu ke depan ini ada satu atau dua partai.
Depopulasi tentu saja untuk daerah yang tadinya hijau baru ada satu, kenapa tidak begitu.
Proses fotosintesisnya mekanismenya agak sedikit berbeda.
Weh, itu pemain Spurs gua lu bener-bener lu gak tahu.
Topik pertama pastinya kita bakal ngobrolin tentang rumor transfer pemain mungkin.
Dan pembuktian Andakara Prastawa gitu.
Ya, berlangganan sudah 1 tahun.
Dalam waktu 4 jam, bayi badak itu sudah bisa menyusu.
Penanaman melibatkan pemerintah daerah, kelompok tani, pelaku wisata,
orang dewasa memiliki kadar gula darah sembilan puluh hingga tujuh puluh
Tepatnya di tahun 2023 ini yang juga berbarengan dengan 1444 Hijriah.
Jadi tanah-tanah yang masih menempel ini dibersihkan.
Untuk menggunakan indeks sekolah sebagai bahan pertimbangan untuk menerima calon mahasiswa.
Dan role-nya si Yonatan pun di situ sangat besar ya. Jadi wajar aja menurut gua average-nya hampir double-double karena emang dia yang paling dominan ya menurut gua.
Adanya ayah yang terlibat mendampingi saat anak-anak bermain.
Gue takutnya jadi kayak timpal sih maksudnya.
Tapi emang yang nggak bisa dipungkirin adalah basket itu udah menjadi industri di Filipina. Yep. Ya. Yes, benar.
Dari sisi kelayakan bis ternyata juga nggak layak.
Kalau sekarang itu mudah, ada jemputan dari sampai ujung gitu.
Nah, itu ceritanya gimana? Mungkin dari Pak Bas dan Pak Pratik.
Anda bisa menyusuri jalan Pantai Kenjeran. Ikan asap.
Pertama kalinya UPH masuk ke Limanas tuh.
Dan juga kemeriahan Ramadan di berbagai negara.
Saya kira itu visi misi Anies yang agak sedikit berbeda dengan yang lain.
Ya gunakan prioritas ketiga ini uangnya untuk makan dan minum acara Lebaran yang diadakan oleh orang tua kita.
Dan ternyata di level profesional pun ternyata.
Kalau kita sakit, kita diam di rumah.
Dua di Latin Amerika, dua di Afrika.
Kali ini tetap sama formasinya. Ada trio UMN.
Kan ada juga nih orang beranggapan bahwa lari terutama untuk orang yang udah 40 up tuh.
Tapi yang utama adalah justru yang make.
Imron sudah mengenal para korban sejak ia masih di SMA.
Lu kehilangan salah satu sosok orang yang.
Ini kita pakai makan papeda, Mama, ya, siram air panas.
Saya mendapatkan informasi alert dari sana.
Biasanya ada keluhan-keluhan masyarakat.
Jadi pemain muda tuh emang pasti resikonya kan kita minute play jarang lah ya.
Melainkan karena belum teredukasi permainan tradisional.
Ya kalau buat teman-teman semua yang kayak.
Dan mengumumkan surplus anggaran untuk kedua kalinya berturut-turut.
Dan juga di Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, dan Papua.
Keamanan nasional, di mana di situ.
Jadi cuma dulu kalau di sana tinggi-tinggi mereka volley atletik.
Oke, untuk bisa dikontak dan juga untuk nanti bisa memanfaatkan layanan telemedicine.
Cuma satu-satunya, jadi nggak kayak nggak mau dilepasin gitu.
Juga ke seluruh pegawai di Smoothie King Center.
Saya pengen memakai air bersih terus.

Termasuk 90 juta dolar untuk mempermudah praktisi kesehatan luar negeri untuk bekerja di Australia.
BPS dalam hal ini kami terus berupaya memotret secara komprehensif.
Salah satunya dalam melakukan harmonisasi aturan perundang-undangan.
Baik, baik. Sehat-sehat lah.
Acin kan mereka.
Yaitu harga cabai yang meroket.
Ini harus disesuaikan kedalamannya dengan tempat telur tadi kita ambil.
Itu biasanya sih buat ngasih sanak saudara di kampung ya.
Berasal dari pembangkit listrik tenaga mikrohidro Kalimaron Seloliman.
Disampaikan Ketua Umum PSSI Erick Thohir Senin siang.
Nah, tentu saya berharap yang terakhir.
Jadi maksudnya yang udah comeback kan ngeliatnya jadi pengen compete lagi gitu loh.
Selain dibawa ke lobi, sebagian pasien lainnya terpaksa dievakuasi ke pelataran rumah sakit.
Rame kali nunggu hampir 3 sampai 5 jam.
Terakhir nih berarti ya.
Dalam sebulan ia bisa memiliki 15 hingga 30 klien per bulannya.
Cuman ya mungkin apa namanya kan Yuda sama Derek.
Dan ketahanan tubuh karena bertandingnya itu bisa berjam-jam gitu.
Nah, ini dia nih telur maleo.
Bener-bener karena jumlah tenaga Benis kan terbatas nih.
Fire than there is with electric cars, buses.
Namun sebagian tanaman memang bisa menyerap polutan.
Makanya kadang-kadang banyak yang salah kaprah di situ ya gitu.
Asosiasi pollster yang mapan.
Kawasan hutan sosial kelompok tani hutan Pringgodani.
20 Maret ini rencananya dijadwalkan.
Sangat merugikan sopir truk yang mogok yang menjadi korban.
Di sana. Otomatis dari sana sudah 97%. Nah, tinggal di sini diolah dengan mesin.
Because mereka bukan hanya orang Indonesia.
Sekali lagi bahwa ini masih sangat baru lah.
Dan musim ini bisa mewujudkan tim tim besar lah kalau bisa.
Kadang ada yang 150, kadang ya kalau mepet-mepet banget 80 juga bisa.
Dalam sebulan ia mampu menghasilkan lebih dari 50 karya seni.
Untuk bisa melindungi hal tersebut.
Ada sektor yang memang padat karya.
Waktu itu udah mulai kalah-kalahan juga.
Nah, kalau tadi disampaikan juga ada masalah cuaca.
Saya pikir itu cuma drama doang, mencari sensasi.
Dijemur, dikasih kering, baru bisa bikin kue.
Kalo udah lulus SMA terus minta tambah kontrak lagi 2 tahun.
Karena ini Projo Bali sudah bersuara memasangkan Prabowo dengan Ganjar.
Karena bapak-bapak sudah berada di jalur itu.
Sekarang Mbak Elvira bisa membayangkan misalnya tadi alasan yang pertama karena pada saat naik pesawat.
Ini salah satu pemain yang menurut gue.
Karena KPK terikat dengan pasal 5 Undang-Undang KPK.
Untuk menghadapi tantangan resesi global?
Tapi buat pendengar Abah semua perlu diingetin nih, kita di bulan April sampai Mei nanti mungkin 2 hari sekali kita bakal upload konten ya Chen ya.
Tapi dengan antisipasi antisipasi yang memadai gitu.
Penampilan pakaiannya gitu ya dari era yang pertama sampai dengan film yang terbaru.
Aman sih ya di posisi forward.
Ada kasus terjadi sekitar
Lalu yang ketiga, Anda pasti harus membuat anggaran.
Sehingga itu membuat kelompok Egianus Kogoya itu harus berpindah tempat beberapa dengan si Philips.
Kami tidak yakin putusan berkekuatan hukum tetap itu akan keluar.
Untuk memasak pesanan dibutuhkan 3 orang dengan tugas yang berbeda.
Jadi dalam 1 sampai 1,5 bulan diharapkan menjadi 24 derajat Buma.
Manajemen sebuah mal di Pondok Indah memprediksi kunjungan di hari pertama dan kedua Lebaran 2022.
Biasanya orang itu nggak akan kembali lagi ke sana.
Kampung Aduway dihuni suku Matbat sejumlah 74 keluarga atau 279 orang.
Karena kita tidak perlu bekerja secara aktif.
Eksaminasi itulah yang barangkali nanti akan menghasilkan sebuah temuan.
Bendahara Jim Chalmers telah mengumumkan anggaran federal untuk tahun keuangan berikutnya.
Setelah nonton video itu tahu kesalahannya.
Di primary school itu bahasa Indonesia masih terawat, terjaga.
Dia itu nanti ada kayak keraknya gitu Mbak di bawah.
Menit mencoba, perlahan saya mulai bisa.
Menteri Kesehatan RI Budi Gunadi Sadikin mengungkapkan.
Nah, kerak nasi itu yang menjadi indikator berhasil dan nikmatnya sewajan pahea.
Kita lakukan dari titik pertama itu.
Widodo sebagai seorang kepala negara bisa memberikan dan sebagai presiden bisa memberikan suri tauladan yang baik.
Cara nyesuaiinnya juga nggak gampang juga itu, Mas.
Alokasi dari sayur kol yang ada di kawasan ini.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Sepiring nasi bebek lengkap dengan bumbu hitam, sambal, dan
Apa kenapa susah-susah garam rakyat? Mending garam Australia aja, toh dari.
Sampai sekarang publik tidak mengetahui bagaimana sebenarnya konstruksi dugaan pelanggaran kode etik tersebut.
Jadi bagaimana akhlak kami teratur, terarah.
Lewatin ini apa? Lewatin apa ini nih? Hutan. Lewatin ini apa? Jalan mudun gitu ya.
Kalau quick count jauh lebih mudah.
Kawasan ini memiliki 35 plot nesting ground.
Ini ada 60 orang yang mau ikut.
Mengapa? Karena gap antara harga keekonomian dan harga yang ditetapkan pemerintah sudah terlalu lebar.
Mengembangkan lagi identitas digital yang
Setelah burung maleo kembali ke hutan, saya dan Hanapi bergegas menggali pasir untuk mencari telur maleo.
Bangka Belitung ya, misalnya mereka.
Oh ya udah, nanti coba aja bikin yang kecil-kecil gitu.
Mas Elvan dan juga Mbak Ika atau pemerintah.
Atau penurunan kondisi untuk menggambarkan hal ini.
Awal-awal masuk UMN dia main post, Ceng.
Tapi emang basket modern ini sih.
Ibu Samini sudah berjualan jamu keliling selama 40 tahun loh.
Karena ini sudah menjadi.
Guna melangsungkan peninjauan kembali tersebut.
Sekarang kita sudah bersama the one and only Derek.
Dirinya akan melanjutkan sejumlah program kerja.
Makanya nih gue lagi, gue ini dulu.
Seperti di informasi sebelumnya ada perusahaan Garuda Indonesia begitu yang melakukan pensiun dini.
Nah, operasi intelijen ini kan dua, operasi intelijen untuk penggalangan atau operasi intelijen untuk penindakan.
Nah, buku ini adalah mereka tertarik ya untuk dengan program Mantau Keka.
Mengatakan bahwa sistem ini bisa membantu menciptakan kebiasaan makan yang baik.
Waktu itu malah jadi nggak sempet gitu ya.
Serta ada agenda pada sore hari nanti.
Gue juga gitu soalnya.
Lantas mengapa ekspor nikel ilegal ini bisa terjadi?
Putusnya total di situ pas jatuh.
Ya, selain tahu, getuk pisang bisa disebut sebagai salah satu kuliner.
Jujur buat saya pribadi yang paling ngeri itu bukan.
Kenapa yang dipersoalkan adalah PSI?
Dengan apa yang belakangan juga publik ikut memberikan catatan.
Akhirnya dengan usaha keras Jeremy.
Kami sudah bisa menentukan lokasi-lokasi yang mana.
Ini pengguna jalan raya wajib memprioritaskan kereta api untuk lewat terlebih dahulu.
Kayaknya nih lo di ini nih dibilangin sama Michelle juga nih, Bo.
Muara Karang, Jakarta Utara karena katanya ada menu mie kari porsi jumbo.
Ya kan itu seangkatan banget tuh sama kita.

Sekarang udah diingetin jangan mandi di sungai lagi karena ada buaya.
Kasus dugaan kekerasan dalam rumah tangga atau KDRT.
Itu artinya beberapa saat ke depan setelah satu minggu ini akan ada wilayah-wilayah yang Betul.
Negara-negara ini berencana mengadakan pertemuan dengan anggota UFA lainnya.
Keluarga papa doang sih dulu basket.
Sedikit-sedikit buat gitu. Nah, setahun punya langganan sedikit, terus tahun kedua bikin lagi lebih banyak.
Apakah anak-anak harus berpuasa?
Ya.
Nggak kelihatan. Tapi
Jadi ini lutut saya kan, ini saya lompat satu.
Belum ada yang bikin brand lah ya. Brand lokal.
Kaum perempuan bertugas mencuci dan meremas daging sagu.
Itu orang yang bener-bener dari kepedean tuh dia sih.
Di Kebumen, tapi ujung ini perbatasan.
Sagu menjadi salah satu identitas orang Papua.
Akhirnya gue kontak pelatihnya. Oh iya.
Kalau saya sih nggak terlalu suka yang manis-manis banget ya.
Wah, bisa nih memasukkan getuk pisang.
Gue dari kemarin sebenarnya gue ngobrol sama Kak Augie juga.
Dan bahkan kami berharap ke depannya hampir 90.
Oke, jadi para politisi itu sebenarnya benar-benar percaya ya?
Tapi tawaran semacam itu selalu datang ya di daerah.
Kampung membuatnya disukai banyak pencinta mie. Dagingnya juga tidak hancur.
Kemudian juga pelajar itu juga sudah mulai banyak yang ke luar negeri.
Di mana persentase visi misi Amin bidang ekonomi itu lebih dari 60% dari buku visi misi itu adalah ekonomi.
Iya, ukuran cewek sih tinggi sih segitu.
Saya bekerja buat orang yang mempunyai niat baik untuk memajukan satu usaha.
Karena dari begitu ikut.
Setelah itu ya otomatis beli tiket pesawat ya ke situ.

Kayaknya kagak ada unsur bom bom bom bomnya namanya soalnya.
Tanding dengan ini, maksudnya masuk ini basket. Terus saya bilang, ah nggak usah, bapak mama apa, mama bapak saya tidak setuju kalau di basket.
Siap kalah, siap menang kita.
Nah, jadi kalau kita merujuk kepada hasil atau rilis inflasi BPS yang terakhir kemarin pada tanggal 1 Maret ya.
Membayangkan bahwa ini rasanya akan agak sedikit kasar-kasar gitu.
Runtut ya. Runtut, runtut. Jadi cocok lah kalau lu masuk entertainer kayaknya.
Nah, sekali lagi jika Anda ingin memberikan saran masukan atau bahkan kritikan, Anda dapat mengirimkan.
Oke sama Acun itu angkatan.
Di mana 15 di antara dari Polri, 2 dari TNI, dan juga ada dari Dinas Perhubungan.
Tapi berdasarkan sejumlah penelitian,
Atau mungkin strengthnya dan segala macam.
Kalau kita lihat Federal Reserve sendiri kelihatannya bulan November.
Maksudnya ini anak masih harusnya bisa develop lebih lagi.
Keempat partai bersepakat mengusung Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto sebagai calon presiden di Pilpres 2024.
Kemudian sampai di rumah masih lagi ditekan.
Minuman anggur yang berisi potongan apel dan stroberi.
Selamat malam, Mas. Selamat waalaikumsalam.
Punggung hingga ke bagian ekor udang. Hal ini mengindikasikan bahwa udang dalam keadaan sehat.

Yayasan itu dibentuk untuk memberi bantuan kaki palsu.
Bikin main Tarkam ya? Gak ada yang box out.
Di Lumbung Padi Jawa Barat seperti Kabupaten Majalengka, Indramayu, dan juga Cirebon.
Kalau masaknya pun pakai areng, itu panasnya itu kan jadi beda.
A gutful of these narcissistic billionaires who think they are.
itu perubahannya lebih besar terjadi.

Yang penting jadi muter badannya terus nge-shoot aja gitu.
Habis seleksi, seleksi juga banyak sih lumayan yang seleksi.
Tadinya si Caleb kenapa nggak dipanggil.
Apa yang kenapa hal ini bisa terjadi.
Ya kita juga berpikir gitu ya, ini gimana ya.
Pakai sayur yang mana? Sayur sop tapi dimangkukin sendiri gitu boleh? Siap. Sebentar nyusul ya. Oke. Iya.
Saya cari, saya sampai, saya tuh ini kan konflik bener-bener nih.
Yang udah dapet perak gitu tambah zaman Andre Johnson gitu.
Planning yang sebagus Robinson lah. Ya, kita sebagai penonton berharap itu sih. Nih, apa? Oke. Mungkin topik.
Yang kedua misalnya menyoroti soal food estate.
Bagaimana kemudian membenahi KPK yang tengah disorot oleh publik ini, Mas Kurnia, terakhir?
Satwa lainnya. Di sini pengunjung akan mendapatkan edukasi tentang perawatan sapi hingga mengolah.
Mungkin anak-anak sekarang, Gen Z, milenial yang lebih dari 50%, tentu ya tidak apa namanya, sudah banyak tingkat persaingan merek sepatunya.
Datang, Basuki, saya.
Artificial intelligence bukanlah hal yang baru.
Udah ada 6 tim yang kayaknya sudah dipastikan lolos ke babak playoff.
Semoga manajemen denger lah. Ya.
Jadi Selandia Baru mungkin Jakarta kasih tahu bahwa
Vaksin untuk anak remaja sudah mulai tersedia.
Benar-benar anak muda semua.
Ada orang meninggal karena tiba-tiba kena heart attack di lagi main badminton, Main futsal, itu lagi lari juga. Main futsal.
Saya nggak tahu strategi korporasinya seperti apa, tapi saya melihat memang sangat lambat beradaptasi, sehingga kemudian ya proses adaptasi secara digitalisasi, kemudian juga branding dan sebagainya itu masih sangat terbatas begitu ya.
Government has to work with territories and states to deal.
Nah terus pas lagi mau pindah ke Jakarta tuh gimana?
Nggak masalah ya, kerjasama sama siapa aja oke gitu.
Tujuannya biar kadar airnya hilang.
Bahkan kalau yang masih muda aja kadang suka ngeluh, aduh capek gitu.
Berkaca ke Putra ya itu sebenarnya cukup.
Soalnya aku lihat dari tim-tim kayak Filipina, dia bawa tim muda juga kan.
Jualnya nanti lebih naik, tapi ada spread ataupun ada beda harga.
Arief Kurniawan, Andra Anhar, Jakarta.
kalau saya mau menggunakan data pribadi saya harus menggunakan data pribadi
Apakah dunia usaha itu akan bisa menerima mereka dengan baik?
Perjalanan dari Mahfud MD hari ini.
Uni? Kalau kayak gini kerasa banget kampungnya.
Meskipun sebenarnya rencana awal ini sudah disampaikan oleh Bapak Presiden ya pada penyampaian RUU APBN 2024 dan nota keuangan.
And that. Rarely snacks.
Prof, satu lagi yaitu tentang saat-saat penting dalam puasa itu.
Kayaknya agak sulit tercapai gitu kan ya.
Digenangi oleh air ini, pendapatan dari perahu, usaha perahu ini Bapak.
Proyek Bendungan Jati Gede yang menghabiskan dana hingga 6,2 triliun rupiah ini.
Nanti baru ambil spesialis jantung gitu.
Saat cuti bersama, rata-rata tingkat hunian di hotel ini mencapai
Oh, berarti bisnis Maisio tuh ini kakak Areza yang punya?
Berapa tahun terakhir kan. Terus mereka juga emang mau regenerasi. Menurut gue emang secara guard mereka.
Menurut gue ada beberapa kekurangan.
Masjid Bayan Kuno menjadi salah satu bukti masuknya Islam di Pulau Lombok.
Sebagai bentuk penghargaan kepada Reinhard.
Ko Natal itu temen aku pas basket pas kecil.
Ya, ya mungkin tanda petik ya.
Ia menjajakan minumannya di area ini menggunakan sepeda.
Bener-bener gue cari-cari kuliah.
Nih anjing nih orang sih gila sih. Masuk mulu cuy 3 point-nya hancur.
Kalau di Gerindra kongres. Kongres. Nah.
Tapi ketika data masuk.
Nggak bosen dong ya di hotel.
Kan sebenarnya kalau misalkan kita kembali ke sistem tertutup.
With some really big challenges in terms of.
Bukan hanya total lapangan kerja.
Total ada belasan menu Padang yang hadir untuk sarapan.
Masih terlalu kurus juga.
Dan bincang-bincang bersama kita di CNN Indonesia After.
Kemudian untuk berbukanya sendiri.
Pengalaman saya di basket gitu ya, termasuk.
Banyak pilihannya di sini, tinggal pilih atau beli sesuai selera. Yang favorit nih, ada ikan patin atau
Jadi untuk tahu bahwa air sebagai sumber energi itu nggak usah jauh-jauh nyewa bis.
Yang akan dilakukan dari seluruh dunia mungkin.
Pada waktu kita bertemu satu orang, begitu impresinya sudah salah, udah selesai kita.
Mengutip keterangan dari Bapeda Jabar, kawasan metropolitan Rebana ditargetkan
Nah kalau Juan itu nanggung kalau mau main 4 juga.
Telur yang bersih selanjutnya direbus hingga matang.
Mahal. Rasa rasanya nggak afdol ya kalau kita nggak mencicipi udangnya.
Yang pertama, kita harus menggunakan sunblock.
Rasa senang berlebihan lumrah dialami oleh pekerja saat THR cair.
Yang pengalaman kita sharing dari berbagai negara.
Inilah Sri Nuryati, 35 tahun, warga desa Sumberwudi, Lamongan, Jawa Timur.
Jadi ya pengen ajak teman lagi yang lain.
Saya mikirnya ambil sisi positifnya aja lah, karena memang.
Setelah keluar bingung bener-bener.
Nah, sekali lagi itu sesuatu yang apa namanya yang saat ini terjadi dan itu bukan ilegal.
Yang juga akan bermanfaat bagi komunitas multikultural.
Lahan warisan keluarganya ditenggelamkan atas nama proyek strategis nasional.
Saya kira pasal ini hanya beberapa pasal yang menurut kami itu janggal.
Yang pasti dia tidak boleh melakukan kekerasan.
Meyakini air yang ada di Curug Tunu ini cukup layak untuk mensucikan daripada Buana Agung Buana Alit.
Semakin menambah nilai estetika rumah makan ini. Berbagai makanan khas Nusantara ditawarkan.
Kalau berani saya juara, juara satu, saya akan kasih dia.
Bila terpilih pada kontestasi pemilu 2024.
Kita akan cairkan, kita set dulu coklatnya.
Selain berprofesi guru PAUD, ia setiap hari menjadi sukarelawan vaksinator.
Kalau yang satu ini lebih mirip dengan warteg.
That have been raised have been food and drink, energy, and banking and insurance.
Karena secara internasional posisinya turun.
Untuk timnas segera merombak tim dalam tanda kutip?
Kolega saya dari kampus-kampus top di dunia itu.
Sejak awal sekali COVID-19 ditemukan di dunia, bahkan di Indonesia sendiri, di negara kita.
Artinya angka ini bisa lebih besar lagi.
Jadi waktu itu saya masuk ke panitia.
Ada jaring apung, ada perikanan tangkap, ada pancing, dan juga ada perahu.
Dia kan seangkatan sama Arki, sama Prastawa gitu.
Protokolnya udah oke banget.
Tapi memang Ko Riki itu orangnya itu bukan pendiam apa.
Di SEA Games kemarin ya pasti Derek ya.
Jika ada seorang saksi yang diperiksa, mestinya pertanyaan yang diajukan baik oleh majelis hakim maupun penuntut umum menggali apa yang ia ketahui, ia dengar, dan ia lakukan.
Jadinya teman teman bisa dengerin.
Tapi menurut gue sih kalau DeRozan ke Lakers ya, maksudnya nggak bakal hilang minute play juga sih Lakers.
Eh, kayaknya cantik nih cewek.
Mencapai 2.500 dolar.
Yang penasaran ingin merasakan sensasi berjalan melintasi pepohonan.
Misalnya kita tahu misalnya kayak si Arigi.
Baik pemirsa, sama seperti penyekatan.
Hingga 60 ribu feet dapat dimonitor atau dideteksi dari ruangan ini.
Tidak ada misalnya upaya upaya kepada semua stakeholder.
Bagaimana kabar Anda? Kabar saya baik dan melihat suku bunga acuan yang sudah menjadi 4,75% ini tentunya akan berdampak ya pada kenaikan bunga kredit.
Proses perubahan itu tidak terlalu apa ya, seperti di wilayah-wilayah samudra gitu.
Pas pindah ke ada GMS kan.
Biasanya pengunjung akan kembali berdatangan menjelang jam makan malam.
Kalau selisih ini kan sebenarnya baik PKB, Gelora, PSI, bahkan yang drop itu yang PKS.
Banyak kok anak muda di bawah umur 40 tahun.
Cek tiket mau kembali ke Surabaya itu tiketnya saat apa 4 juta, ada juga 3 juta, ada juga 2 juta.
Yang kayak gue share linknya itulah di.
Dan kita satukan menjadi satu sinergitas program lintas pemangku kepentingan menjadi forum kolaborasi.
Di kalangan masyarakat yang tidak menderita diabetes.
Jadi orang sekarang nggak mikirin ini.
Ketika Kementerian Perhubungan melontarkan kebijakan seperti itu.
Dari laporan yang masuk, usia paling banyak itu usia 1 sampai 5 tahun ya.
NDIS telah memberikan dukungan yang mengubah hidup bagi penyandang disabilitas Australia.
Nyari udara segar di Jakarta mungkin nggak ya?
Bahwa Sumba dapat menjadi lumbung pangan Indonesia.
Saya rasa itu lebih dari apa pun.

Yang pasti emang keadaan ekonomi nggak seperti sekarang. Hmm.
Itu perjuangan mentalnya luar biasa gitu ya.
Tapi selalu coba untuk buat impresi yang baik.
Menurut Sri Wasilatun, awalnya telur asin hanya direbus.
Anggota kita selalu saya minta untuk dicantumkan di figura keanggotaannya di tempat marketing.
Bolaang Mongondow Selatan atau Bolsel. Tak hanya di wilayah konservasi seperti
Iya, sudah mulai kurusan.
Justru yang menjadi PR bagi kita bersama adalah.
Bandit sih, soalnya kan banyak main sama West Bandit ya dulu ya. Iya.
Dulu ada beberapa dongeng yang aku suka.
LeBron first season di Heat aja kalah sama Mavericks, gimana Nowitzki.
Golden State ngerelain pick 2 ini dia mau ngambil Marcus Aldridge buat main di bawah.
Yang menjalani hidup dengan cara dipasung.
Saya dan suami untuk mengenalkan tradisi.
Udah 9 bulan belum selesai gitu.
Kalau kita sudah rasa sehat, baru kita jalan.
Baik, kalau berbicara cara tentu saja kita harus memahami perbedaan antara kebutuhan dan juga keinginan.
HAM di Papua bisa ditindaklanjuti.
Kemarin sama satu lagi apa?
Hebat juga tuh, Badan Sandi dan Cyber.
Jembatan ikonik Tebet Eco Park berbentuk seperti angka 8 yang disebut Infinity Link Bridge.
Lebih nambah ke efisiensi sih Kak, efisiensi field goal sama di defense.
Itu dulu gue bayarnya pakai cinta, Bo. Nah, gimana?
Tanpa ada penyelesaian masalah-masalah yang mengganggu keamanan.
Untuk Vena dan keluarganya juga.
Udah, udah. Buat untuk ABL ini udah.
Itu adalah kategori hujan ekstrim ya, mulai dari yang merah itu udah hujan lebat, sangat lebat, nanti ekstrim, inilah yang perlu diwaspadai. Dan ini 3 hari ini cukup masif.
Gila sih. Dia membuktikan.
Yang pertama adalah Menteri BUMN Erick Thohir menyebutkan bahwa ada dugaan korupsi di BUMN.
Kampung yang ditetapkan menjadi desa wisata pada 2021 oleh Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Butuhnya yang model-model kayak Daryl Watkins, pemain CLS.
Peserta yang rata-rata adalah mahasiswa aktif ini berharap pemerintah memberi bantuan pendanaan.
Kata terorisme untuk masing-masing.
Saya pikir kita semua sih pasti berpikir bahwa partai politik mengajukannya dengan sistem pemilu terbuka.
Jadi kami tidak seperti orang kota yang makan makanan yang lemak-lemak, perutnya buncit.
Maka tak heran jika ia sering kali turun tangan untuk memantau proses pembuatan makanan yang dipesan oleh pengunjung.
Basri beralih dari pemburu menjadi pelindung.
Nah, tapi 2020 ke sini sudah mulai ada pergerakan, ini dinamis nih.
Ironisnya di tahun ini, di pemilu ini, perjalanan BIMTEK ke luar negeri yang dilakukan oleh KPU itu meningkat drastis.
Sukses dan juga sehat selalu. Selamat malam.
Kalau diperuangkan ya sekitar 5 juta.
Tetapi saya perlu sampaikan di sini.
Barulah para penjual bisa keliling kampung sekitar pukul 8 malam.
Sedangkan KJRI Osaka ada di plus 8.
Termasuk jaringan internet untuk kebutuhan belajar anak-anak.
Tapi ya gitu lah ya.

Juta rupiah kemudian ia belikan tanah untuk kembali membangun rumah.
Berbagai jamu buatan Bu Samini ini dihargai Rp5.000 per gelasnya.
Eko. Padahal dulu juga badan nggak sebesar sekarang.
Terakhir lah, ini udah di penghujung obrolan kita.
Makanya dengan cinta kasih kami, kami mengingatkan ini.
Dengan adanya jalan tol yang menghubungkan Indralaya Prabumulih,
Tidak ada gunanya lagi ya.
Proses dimulai dengan membersihkan teripang.
Ya mungkin dari mereka ada yang tersisi nantinya.
Antisipasi ini baik, tentu saja kita apresiasi.
Ya berarti lu ibaratnya tau basket, diajarin basket dari kakak lu itu lah ya, banyak.
Bolaang Mongondow Selatan adalah kabupaten pemekaran yang baru terbentuk pada 2017.
Pada waktu itu keputusannya seperti itu gitu.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi meminta kepada ASDP dan stakeholder agar memprioritaskan penggunaan kapal-kapal berkapasitas besar.
Gue baru tahu seumuran sama si Derek ya, gue kira udah 20-an umurnya.
Jadi untuk teman-teman antusias basket, teman-teman pengerja basket,
Nah, cuman kalau mau tetap kita mempertahankan.
Kita jadi tahu pentingnya sinar matahari, vitamin D itu kita jadi tahu.
Harganya adalah 3.000 won atau sekitar 36.000 sampai 40.000 rupiah untuk masuk ke istana ini.
Mekanismenya seperti apa sih, Prof, layanan telemedicine ini?
Kalau atlet itu kalau cedera itu kan.
Dari 4 sampling ini kami juga mengambil sampling transaksi investasi itu.
Jadi tidak ditarik dari awal indikasi melakukan dugaan pelanggaran kode etik tersebut.
gitu kalau kalau coach gibi tuh pengen ketika latihan sehari sekali itu bener bener seratus
dengan dasar hukum peraturan presiden nomor satu tahun dua ribu lima belas tentang penanganan dampak sosial kemasyarakatan pembangunan waduk jatigede
Dan akan dipastikan itu seharusnya bisa ditekan.
Seperti biasa analisis yang sangat tajam. Bapak.
Peningkatan investasi diyakini ikut andil dalam mendongkrak pembangunan ekonomi suatu bangsa.
Itu yang menjadi salah satu.
Diundang di acara-acara.
Dengan adanya pemain asing itu kita bisa belajar sih.
Jadi teman-teman saya yang satu geng sama saya, geng rolling gitu ya.
Bukan hanya objektif ke satu pihak, tapi kepada badan publik dan lain sebagainya tidak objektif.
Pada tahun baru Imlek, tempat ini membutuhkan 6 ton beras ketan dan 12 ton gula pasir.
Kita
Wajib untuk berkunjung ke Masjid Gaus Abdul Razak di Bayan Kuno itu.
Karena dulu emang di TV tuh ada semacam.
Pemerintah resmi menaikkan cukai harga rokok elektrik dan hasil pengolahan tembakau lainnya.
Perannya di bidang pendidikan tidak hanya dalam ruang kelas sekolahnya.
Tentu yang pertama tama alokasi untuk operasional pemerintahan.
Sementara mereka pengen membantu salah satu calon atau partai.
Panas sih ini. Tapi lebih panas yang video sih.
Belum jadi, satu baru setengah.
Karena untung dari gue bikin sendiri brand sendiri sama ikut dia nggak ada bedanya.
Dugaan saya, kalau kita percaya pada hasil hitung cepat.
Hanya ada yang bilang 4 menit, ada yang 6 menit, ada yang 8 menit gitu.
Juga menjadi salah satu destinasi mudik yang cukup banyak dengan 5,9 juta orang atau ada 7% dalam persentase.
Tim Siber Bareskrim Polri langsung melacak keberadaan Siti.
Terus kemudian ya jok-joknya.
Yang pertama, carilah dukungan dan bantuan dari orang terdekat.
Jadi di pintu air yang kedua ini dilakukan penutupan seperti ini untuk mengurangi debit air yang masuk ke terowongan.
Padahal selama pandemi proses belajar mengajar berlangsung secara jarak jauh.
Kalau gue lihat kan pada rapid test kan.
Apalagi di saya. Jadi kan saya waktu itu tunggal pertama.
Takut kehilangan atau ketinggalan hype dari fenomena yang sedang viral.
Jam naik 19.000 suara.
Dan tentunya kami juga ingin mengetahui bagaimana strategi selanjutnya.
Gue lebih ngelihat sesuatu yang lain gitu loh dari si Yuda ini. Nah, gue malah pengen bawa anjing. Jadi
Bedanya adalah kalau yang perempuan itu dia nggak ada duri-durinya gitu, dia lebih mulus.
Kita harus lebih dari, kurang dari 45 menit nih.

Nah, begitu tuh jadinya tuh. Iya, iya. Hmm.
Jadi jadwal padat terus nih ya, tiap hari ya. Gitu.
Alasan mereka untuk menjaga moral pasukan.
Kayaknya cocok ini jadi. Bisa aja.
Tiba-tiba dia emang reboundnya lagi oke banget.
Banyak orang yang lihat, ah udahlah ini mah Jatim juara, Jatim juara, Jatim juara.
Tempat lainnya yang juga menyajikan jajanan ala Korea adalah Everplate Kemang.
Kemudian yang tidak bergejala atau bergejala ringan juga diarahkan untuk bisa.
Pada gagasan selanjutnya pada agenda hari ini.
Harapannya adalah kita idealnya untuk upaya konservasi kekah inilah.
Anak-anak tidak bermain permainan tradisional bukan karena mereka tidak tertarik.
Gue sih lebay menurut gue dibanding lu nginep kayak gitu.
Jadi pada saat jumlah cicilannya ternyata melebihi sepertiga dari penghasilannya.
Iya, it's okay emang kan. Pasti, pasti.
Pemberlakuan kebijakan baru ini pun disambut positif calon penumpang.
Gue lupa ini, gue lupa ya. 2013.
Baik, saya coba kasih 5 langkah saja.
Kasus kecelakaan yang menimpa bus rombongan pelajar SMK Lingga Kencana.
Kita bicara soal vaksin anak yang belum juga jelaskan sampai dengan hari ini.
Dan mengeksplorasi keindahan puluhan situs selamnya.
Selamat malam.
Udah bisa melihat atau pemetaan bahwa
Saya apresiasi ya dengan adanya SPBU Green Energy di Surabaya.
Itu udah jalannya bagus gitu loh. Ya, ya, sepakat.
Jaga baik hubungan dukungan.
Mungkin teman-teman kalau misalkan ada yang belum kenal atau tahu si Winston Sonjaya ini, dia nanti teman-teman bisa dengerin podcast Abbas Talk di episode keberapa, Bu?
Prospek buat ke depannya jauh lebih oke.
Tapi Koko di Semarang boleh dibilang karirnya cukup oke juga ya kok ya.
Matahari semakin meninggi, ini berarti waktunya makan siang untuk seluruh warga binaan.
Masih belum ke mana-mana kok.
Gila juga, yang satu udah ngelatih, yang satu masih main.
Diluncurkan pada 5 September 2021, desa wisata ini menawarkan beragam.
Jika nanti 02 akan bertemu dengan 03 di putaran kedua.
Mungkin karena waktu itu kalau dibilang mentalnya masih labil.
Dia itu kecoret gara gara dia emang dia merasa juga sih.
Ini yang kita lihat dari perkiraan dari survei perbankan.
Pengumuman capres cawapres, kemudian pada minggu ini juga akan ada pendaftaran capres dan cawapres.
Pentas budaya dan pesta rakyat bersama. Pentas budaya, iya. Karena
Nah, mungkin kalau kita masih ingat zaman dulu.
Dia gitu ya ngelatih apa segala.
Pak Prabowo misalnya ingin membuat pertahanan dan keamanan kita jauh lebih kuat.
Para korban mengaku mengklaim kerugian hingga 2,3 miliar rupiah dalam dugaan investasi bodong tersebut.
Tapi kita nggak tahu apa mereka bisa bounce back.
Di top floor atau memang di jendela-jendela antara rolling yang lantai tersebut.
Kemarin sama Awal-awal tuh.
Karena saat ini kondisi kesehatan pilot Philip terus menurun.
Alih-alih menggunakan kata kesulitan,
Bukan gara-gara Indomie.
Dan kalau kita lihat kenaikannya memang relatif KPR ini lebih cepat begitu ya.
Berapa kerugian yang berdampak kepada pengusaha dan juga negara Indonesia?
Atau memang tampaknya memang sulit menghindari kemacetan parah di puncak yang kemudian sudah diprediksi oleh banyak pihak di tanggal 28 itu, Mas Elvan?
Paella menjadi makanan yang selalu ada dalam setiap pertemuan.
Kalau orang Bandung udah tahu, dulu Bintang Mulia itu salah satu sekolah yang eksklusif, Cen.
Bukan itu bulunya kan ada yang di atas shuttle itu.
Sementara itu juga terdapat faktor yang berpengaruh pada jarak pengereman.
Bayi badak ini adalah anak ketiga dari sang induk yang bernama Ratu.
Yang itu makan waktu juga kan, Dok? Betul.
Sedangkan saya ngerasa waktu itu gitu, memang waktu itu di tempat saya main, misalnya di kampus atau di klub atau di tingkat daerah juga saya posisinya udah starter gitu.
Itu sudah mengembangkan konsep yang namanya terror factory.
Wisatawan lokal dan mancanegara.
Grup setelah Pak Prabowo keluar dari mana acara.
Meski masih ada pro kontra terkait siapa penyebar agama Islam yang sesungguhnya di Lombok.
Sejak 2007, WCS telah melakukan sejumlah kegiatan konservasi di wilayah Tanjung Binarean.
Nah, sparring udah quarter 4.
Tengok kanan kiri semuanya korupsi begitu.
Namun penumpang yang baru menerima vaksin atau vaksin dosis pertama.
Gerindra dekat dengan ulama di Sumatera Barat.
Akhirnya dia bisa nunjukin kalau dia emang berlatih untuk itu gitu ya coach.
Di tengah ada juga pemberitaan mengenai isu tindak pidana pemerasan oleh pimpinan KPK.
Tidak hanya Pak Dubes di sana, Pak Menpora juga, Pak Ketum PBSI.
Ya, apalagi model-model setapak yang pemainnya notabene hampir semua timnas ya.
Berjualan bubur ayam di dekat rusun ini.
Alhamdulillah. Jadi Prabowo udah melesat gitu ya di atas. Melesat
Sedangkan kalau udah masuk ke pro kan.
Nah, biasanya mereka sebelum ada nilai uang kartal.
Yang penting jangan dimatiin mic-nya. Wah. Nggak ikutan.
Tiba-tiba lu masuk ke tim mereka kayak.
Yaitu Skuadron 31 Halim Perdana Kusuma, Skuadron 32 Lanut Abdurrahman Saleh Malang,
Walau sudah melewati berbagai tahapan.
Ya, tapi itu saya tidak menggunakan alat bantu tersebut.
Memberikan pelatihan keterampilan bagi para warga hingga pemanfaatan lahan.
Karena mereka tidak bisa memenuhi cost of living, of paying for rent, paying for all of their utilities.
Dalam konsep agama Hindu, air adalah salah satu unsur penting dalam kehidupan dan aktivitas keagamaan.
Untuk memikat perhatian pengunjung.
Di sini kita kalau buat pakai pengaman anaknya.
Itu tuh buat perahu untuk pariwisata atau untuk mancing atau apa, Pak?
Dalam jangka waktu lama untuk mendapatkan pengobatan.
Sebagai penduduk dengan umat muslim terbesar, umat akan memerlukan hewan ternak dengan jumlah yang cukup besar.
Kayak belum ngeluarin semuanya gitu loh. Iya.
Nah, untuk itu marilah kita simak rangkuman Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Padahal kemarau kan masih lama.
Bahwa kita semua kemudian menaruh perhatian apakah sistem pemilu ini akan kembali ke sistem pemilu tertutup seperti tahun 2004 dan sebelumnya.
Waktu masuk SMA 9 tuh modal nekat sebenarnya.
Tapi kalau bilang potensi itu, potensi besar sekali.
Apalagi ini kan kerap kali kita tahu kegiatannya lebih banyak praktikum.
Ya mungkin Coach Rajko lihat dari size tingginya kali ya, Bo ya. Tapi kayaknya yang lebih dibutuhkan tuh Valentino Hubungan, Bo.
Hidangan yang sudah ada sejak zaman Heian abad ke-10 ini sejatinya disiram teh hijau.
Supaya kemudian tidak terjadi.
Untuk mendapat pelayanan derek resmi.
Lalu dari bekerjasama dengan KBRI di Riyadh dan atasnya kepolisian.
Pokoknya yang lo tau jago dingin lah ya, Bo.
Nggak ada perkembangannya gitu loh.
Cuma minta desain doang kalau ada perlunya doang.
Bahwa adanya terbentuknya pusat tekanan tinggi di atmosfer.
Arigi doang nembak 3 point tuh passing dari Bonville tuh kalau nggak salah.
Yang kelihatannya cukup berprospek itu.
Tunggu apa respon dari pemerintah.
Di antaranya destinasi wisata Menara Kujang Sepasang dan Masjid Al-Kamil.
Karena ini tentu saja ini menjadi bertentangan dengan Undang-Undang Nomor
Kemarin saja Mbak Puan nggak hadir.
Kemudian lanjut dengan melaporkan Dewas KPK ke Barreskrim Polri.
Sapi dengan berat 1,4 ton dengan tinggi 165 cm dan panjang 3 meter ini.
Ini menurut Mas Usman bagaimana membacanya ini?
Udah tahu tentang Ko Yohanes gitu ya?
Seperti dibakar atau dipanggang.
Ada Brian Leonard menurut gue juga.
Ternyata mainnya sama si bule itu.
Can go as far as people not purchasing medications that they need for their health care.
Yang menghubungkan antara Kabupaten Kulon Progo dan Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Di beberapa titik disekat dan menimbulkan kemacetan panjang.
Hasil trade-tradean dia dengan draft pick tahun sekian.
Iya, dulu kan saya itu orangnya pendiam, jadi pas masuk SMP itu terinspirasi Kak.
Indonesia, walaupun data pribadi sudah ada.
Mas Elvan, bagaimana Anda melihat kesiapan pemerintah dalam menyiapkan arus mudik tahun ini?
Karena itu membatasi ruang kebebasan pers.
Dan yang istilahnya pemain-pemain udah pasti ya pindah ya.
Ini timnya tim baru, coach.
Satu orang 2 menit, jadi kira-kira 3 jam podcastnya.
Atau kandungan pati di dalam nasi tersebut itu.
Sebulan, tarif listrik yang ia bayar 40 hingga.
Matahari tepat berada di atas kepala kami.
Berarti lu SMA kan udah basket terus kan.
Kalau anaknya bisa semangat kan berarti dia bisa.
Berikut perbincangan selengkapnya dengan Ibu Tineke Rumkabu.
Internasional gitu, itu gimana tuh Mas? Lewat
Di tahun 2023 aja kita mendapatkan total 10 juara emas, 12 perak, dan 1 perunggu.
Kalau berdoa di sini secara sungguh-sungguh ya insya Allah akan diijabahi.
Jadi setelah ini jadinya seperti ini.
Yang pendidikannya menengah, bahkan juga yang pendidikannya bawah.
Terhadap kekecewaan kepada Pak Joko Widodo.
Ya, PAN ini kan belakangan nyodorin nama Pak Erick Thohir ya. Pak Erick.
Karena ada yang sudah 3 kali coba.
Nah, jadi begitu masuk ke lapang, latihan.
Saya sih berharap Pertamina punya SPKLU.
Untuk cara lagi nih soal perdamaian.
Gitu. Nggak bisa kita terlalu tekan, harus terlalu serius begini-begini.
Kedua, jika membandingkan inflasi pangan dengan kenaikan gaji ASN ya atau UMR ya. Ya. Baik, Bu.
Ya nggak kayak gue kan, nggak sampai kayak gue kan.
Tetap harus waspada ketika memasak atau memanggang menggunakan arang.
Karena kan kalau kita dulu berkaca nih.
Akan tetapi karena jumlah produksi sekarang jauh lebih banyak,
Lawan Prabowo itu Ganjar dan Prabowo.
Upaya kami hari ini edukasi ya, edukasi.
Yang paham, tahu tentang sumber daya yang ada di sekitar dia.
Kaleb katanya ke Pelita Jaya ya kan.
Banyak sih anak-anak Merauke yang mau keluar-keluar.
Sehingga menyampaikan sesuatu yang real dalam rangka apa? Dalam menyelesaikan Papua.
Karena mereka udah gak ketemu Satria Muda, Cen.
Dan akhirnya semua bisa menyesuaikan dengan suasana proses belajar mengajar di era pandemi ini.
Alhasil ini pengangguran meningkat akibat PHK.
Memang tengah menjamur di Indonesia.
Ada perusahaan ingin mengekspor biji nikelnya ke luar negeri.
Dengan satu.
Ialah Madrasah Aliyah Negeri Insan Cendekia Serpong, Tangerang Selatan.
Makanya gue sempat bilang kan kayak ini Anthony Erga sih dan dia sekarang udah membuktikan secara aktif gitu.
Cuman gue takutnya ini kan musim juga udah mau mulai lagi kan.
Lu pernah jagain siapa, Sa? Vincent Manahem paling.
Saksi-saksi korbannya ada.
Masuk ke salah satu universitas.
Variasi yang tadi saya janjikan ini menggunakan labu.
Bagaimana mengantisipasi turunnya hujan apabila kondisinya ekstrim.
Salah satunya proyek Kertajati Aerocity atau Kota Bandara di lahan seluas 3.480 hektar.
Ya otomatis ya dibikin untuk tempat tinggal dulu.
Iya, pasti selalu ada.
Nah, biar bebeknya segar dan telurnya banyak.
Yang ada di crown mahkota sehingga reseptor untuk virus ini apabila
Dulu tuh lagi SMP pertama kalinya tuh ya.
Kalau gue liat di Itali kenapa dia jadi banyak banget karena itu.
Warna hitam melambangkan kesederhanaan dan kesetaraan.
Pesona terumbu karang hingga keragaman jenis ikan di tempat ini.
Kalau di Bleacher Report dia di Atlanta Hawks katanya.
Jadi 3 point jersey nggak ada yang charity. Ya, selain.
Ya, ini memang jadi sesuatu PR sendiri ya bagi global.
Berarti sekarang kesibukan di mes olahraga jaga tubuh aja ya?
Cost ruginya dibanding untungnya sih.
Di sisi lain, semakin banyaknya instansi yang menggunakan energi yang ramah lingkungan.
Kalau dari Yuda kan sebenarnya kalian udah pernah ini ya.
Indonesia juga sempat menangguhkan penggunaan AstraZeneca.
Emang dari dulu udah beli pulut? Iya.
Ini mempunyai makna biar rezekinya itu luweh-luweh gitu.
Seperti bawang merah, bawang putih, dan beberapa buah cabai rawit sebelum disajikan di piring Anda.
Gitu loh. Ada kepuasan sendiri lah ya.
Karena dia punya tempat yang luas.
Jadi intensitasnya itu yang sebenarnya harus diperhatikan gitu.
Cuman di basket aja gitu loh.
Pada saat kita sudah mau melakukan konsumsi.
Nih tapi tadi udah mengalami jatuh bangun.
Kita udah tahu semua ya. Tadi kita udah bahas gold medal.
Kelompok Perempuan Penjaga Laut.
Sebagai bagian dari rumah panggung tradisional suku Banjar dari Kalimantan Selatan yang sudah
Tetap dia harus menghormati dengan cara-cara yang santun.
Ketika ayah, istri, dan dua anaknya serta tiga orang ART menjadi korban dalam tragedi ini.
Kita tuh kan selalu, ini jujur-jujuran aja ya.
Nah, biasanya kan kalau warga Indonesia ini
anda dapat kontak langsung kami di dua ratus sembilan puluh empat tiga ratus tiga satu ratus tiga puluh lima
Menjadi ketua umum Partai Gerindra. Itu Ada isu itu, Bang. Itu kan maksudnya.
Tingginya, ya nggak usah jauh anak gue deh, 180. Mainnya guard, 14 tahun.
Kalau main 5 lawan 5 kan adjust dikit kadang bisa ngerubah semuanya kan. Takut gitu.
Dari lahan pertanian dulu kan.
Atas suhu rata-rata maksimum harian.
Anda juga bisa memesan untuk porsi 2 orang sampai 10 orang.
Dan jadi salah satu tempat wisata juga sih buat kita.
Pemerintah mengakui bahwa pada saat itu.
Nah kalau Juan menurut gue.
Bisa saja platform itu membuat aplikasi.
Format baru ini semoga aja beberapa pemain yang dipilih ini ya setengahnya fresh lah.
Anjloknya indeks persepsi korupsi.
Warga di daerah sini belum teraliri listrik.
Karena di bandara mana pun di dunia itu ada yang namanya regulation of boarding against COVID.
Karena kita perlu untuk memilih, memilah, dan memprioritaskan.
Sesuai dengan namanya, Sawarna yang berarti satu warna.
Pasti, Renat, ini kan pertaruhan dari.
Kalau emasnya dalam bentuk perhiasan, dalam bentuk emas batangan.
Ya, data dari WA Social Hootsuite.
Iya, anak orang timur banyak panggilan, benar. Dan itu rata-rata
Untuk menuju pantai-pantai di Sawarna.
Sehingga orang tua bisa memahami dan bisa memberikan izin.
Kemudian muncullah narasi-narasi kecurangan.
Melaporkan dari Sirkuit Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Ada di sana tuh ada kayak semacam beasiswa gitu gitu gak sih?
Kemudian untuk Pak Hadi sebagai Menteri ATR dan BPN.
Gue kira satu tim lu gitu loh di NBA Academy.
Ya sekalian tuh berjemur kalau pagi hari kan enak tuh buat sehat.
Setelah puas beristirahat, saya kembali melanjutkan perjalanan.
Untuk levelnya bisa disesuaikan loh.
Mulai baru tanpa asing gitu.
Inflasi adalah fokus utama anggaran dalam jangka pendek, dan menurutnya Departemen Keuangan bersikap positif pada tahun depan.
Ya kan suka moto basket, ya orang tau basicnya.
Bahkan 69% di antaranya dilaporkan tidak buang air kecil sama sekali.
Itu kan tentu harus ada pihak pihak yang menjadi controller.
Biar costnya nggak gede. Kalau costnya gede kan takutnya nanti.
Kalau lagi oke lah bintang tamunya, oke lah masuk ikut gitu.
Visinya juga oke. Oke, sedap. Terus backupnya nih Yuda ternyata selama latihan oke, Bo. Jadi.
Kalau saya lihat ini dia bisa lebih tinggi dari beras.
Kalau tidak ada, ya dikembalikan ke puskesmas untuk dilakukan intervensi gizi.
Ramdan Wiyana kan salah satu garda yang paling senior di.
Soalnya kirain abo tuh ini kok.
Itu masyarakat memiliki keyakinan gitu bahwa mencampurkan telur mentah ke dalam wine yang dicampur dengan gula.
Beli minum dulu, minum sama teman-teman.
Ya, ternyata antusiasmenya sangat luar biasa.
Terkait salah satu calon dari partai ini.
Mas Ubaid, kalau memang study tour itu perlu diambil oleh pihak sekolah.
Terus sekarang olahraga hype lagi lari gitu kan.
Nah, ini nanti air santannya kita pakai untuk campuran beras ketan yang sudah ditanak.
Orang kan ngelihat cerita sukses gitu ya.
Kita ketahui bahwa tren inflasi pangan itu sebenarnya sudah mulai terasa sejak pertengahan tahun 2022.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Culture shock sih, iya lumayan ya, tapi nggak yang parah banget.
Melalui pengeras suara musola desa setempat.
Jadi jujur pun saya untuk menggunakan mobil listrik ini cuma di kota-kota aja.
Bagian yang gosong, terutama potongan daging.
Ini merupakan tempat di mana proses pencucian dimulai.
Wah, itu sih istimewa. Itu gue sih nggak nyangka loh Boston di musim ini gue pikir nggak bakal ya masuk playoff ya, tapi maksud gue nggak seperti sekarang gitu.
Kalau yang namanya manual, ya namanya juga manusia ya.
Oh, jadi basi ya. Sebelum mendidih dimasukin.
Bangunan utama terdiri atas Istana Gyeongbok termasuk Geunjeongjeon.
Kenaikan harga.
Bedanya kalau exit poll.
Kalau Golkar tadi masih malu-malu diskusi dengan presiden.
Dan kami sinergi dengan lintas instansi ya.
Meski harus punya modal sedikitnya 30 juta rupiah.
Jadi saya waktu itu ngerasainnya gini.
Sebetulnya adalah praktik ilegal.
Ya mungkin cara mainnya juga pun beda gitu.
Mahaka itu kan stadionnya cukup luas lah kalau bisa dibilang gitu kan.
Tapi menurut gue David Singleton cukup kehilangan Nuke Trisaputra lah.
Secara jarak itu menurut gue masih cukup dekat ya.
Ada sebuah cerita dari bentang laut Kepala Burung di timur Indonesia.
Tapi Prosper kalau ketemu model-model Diolohon itu dia pasti kalah.
Beberapa bahan yang digunakan di antaranya ikan giling, nasi aking atau nasi yang kering.
Yang disusun oleh Greg Dyett dan Gavin Butler.
Semakin tahun sulit untuk diselesaikan.
Level pedas sedang menggunakan 10 batang cabai rawit merah.
Yobel dulu sebetulnya juga ya istilahnya diminta lah sama Panasia gitu, cuman dia nggak mau.
Musim ini bu, sepi dia. Kosong pokoknya. Tinggal
Sekiranya terkait dengan itu ternyata pihak-pihak yang berlaku dalam kepentingan korporasi.
Rasa engkel tapi di lutut gitu.
Nah, nanti dari Coach Matt sendiri yang menilai.
Atau saat waktu libur.
Begitu banyak proyek proyek strategis misalnya yang ada di Indonesia.
Aku pikir yang lembut ya juga bagus lah.
Sama ini di Cleveland ini udah dua orang, Bu. Setelah Kevin Love.
AI kerap dinilai memiliki sejumlah dampak negatif.
Silakan sebagai closing statement.
Ini sudah 1 jam ngaduk.
Dan kita nunggu giliran buat mulai turun rappelling.
With the cost of living pressure.
Ngikut-ngikut main dulu pas kecil.
Ini artinya dampaknya bahwa nanti ada banyak kapal-kapal besar yang sudah bisa sandar di seluruh dermaga kita yang sudah memiliki kapasitas yang besar.
Nggak apa istilahnya nggak nginjek kepala dia gitu ya.
Tapi bahwa partai-partai juga akhirnya berdiri di atas kepentingan strategis mereka masing-masing itu juga nggak bisa dinafikan gitu.
Wilayah Indonesia yang berpotensi turun hujan sedang hingga lebat diharap waspada kemungkinan cuaca ekstrim.
Atau langkah-langkah strategi dan upaya yang sudah dilakukan oleh pendahulu saya.
enam puluh hari bagi pemberian perubahan
Yang sebelumnya mengandalkan tanah sebagai mata pencarian.
Tugas dari Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Metro Jakarta Selatan.
Agar ke depan dapat dikemas dan dipasarkan lebih luas lagi.
Kalau dari tata kelola federasi sendiri gimana, Mas?
Jadi saya bukan pengusaha.
Waktu terus berpacu untuk segera membuat konservasi kekah di Desa Mekarjaya.
Eits, jangan asal cabut ya, ada tekniknya nih.
Yang berangkat dari total 8.
Disegel lagi surat suaranya karena dari TPS terkecil ini akan dibawa.
Kalau saya tidak salah Mbak ini juga hobi masak.
Dan Jawato juga quarter 2 lumayan lah.
Ada Kak beberapa tim lah.
Kesimpulan ini baru solid kalau wakilnya Pak Prabowo Gibran.
Dalam arti mungkin makanan, minuman, berikutnya mobilnya disiapkan dengan baik sebelum berangkat.
Mereka kan dari awal udah tancap gas terus ya.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Tys Occhiuzzi untuk SBS News.
Untuk memanen telur bebek ini bukan pekerjaan yang sulit.
Ya, selamat pagi Lianita. Salam dari Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Kominfo memang bisa dia bisa bertindak sendiri.
Pesta Rakyat itu dari kelurahan-kelurahan.
Jadi kita bukan cuma ngomong doang, ah, lu.
Ya, akademi itu memang nggak bisa ditinggalin sih sebenarnya.

Kepala Pusat Meteorologi Maritim BMKG Eko Prasetyo menyebut.
Nah, ini banyak sekali itu pengaruhnya. Oke.
Jangan bosan ya dengan COVID-19 ini karena banyak sekali dampak yang kita rasakan saat ini.
Jadi kayak misalnya seminggu dua kali ada latihan POPB.
Iya kan maksudnya pemain-pemain virusnya sebenarnya nularnya bukan dari udara juga sih menurut gue ya.
Bentar, bentar, bentar. Saya lupa, saya belum ngambil uang. Tapi kira-kira ada uang nggak ya di kantong saya ini?
Ada si konten kreatornya, terus ada tim apanya tuh lighting lighting, audio man, banyak banget deh.
Sit up, push up, pull up dan segala macam itu kan tubuh kita memang didesain untuk menopang tubuh kita gitu loh.
Tim gede. Lu bisa show up lagi, lu step up lagi. Tapi yang gak dibohongin sih bro. Duit juga main bro. Lu
Sekarang alhamdulillah lah sedikit-sedikit ilmu saya.
Kini menjadi harapan bagi Indonesia untuk menghadapi ancaman krisis pangan global.
Kemudian lightning yang sangat colorful.
Kebetulan emang kalau anak-anak yang
Nggak boleh, nggak ada fasilitas dari NBA atau dari tim udah nggak ada.
Komisi independen itu. Karena kalau misalnya
Kalau untuk kapak ini saya untuk kerajinan tangan seperti.
Membuat kita panik, hanya saja bahwa.
Pemirsa, Israel menolak kesepakatan gencatan senjata yang disetujui oleh Hamas.
Mitra ini ya. Mitra saya Pak Erick.
Setelah berpanas-panasan dengan asap dan api dari tungku.
Ataupun melihat situasi bangsa begitu, Pak Peter ya.
Asia Tenggara kayaknya hampir sama, hampir rata-ratanya.
Tepung jagung dengan berbagai
Itu kan sendi kita, otot kita bekerja dan itu akan memuncul inflamasi.
Bagi para pelanggan setia kedai ini, sajian masakan yang menggunakan arang memberikan cita rasa tersendiri.
Mantep nih buat teman-teman semua mungkin yang bertanya-tanya gitu.
Sementara di CSIS dan Sirus sendiri itu PSI mendapat 2,67 ya.
Terus pas mau masuk SMK gitu, temanku bilang di sekolah ini nih ada beasiswa katanya.
Kan tinggal lu nih mimpi nih sekarang nih.
Tetapi kalau perang itu meluas gitu ya.
Bener-bener cuma plan A doang kalau menurut gue ya.
Ke taman baca ke taman baca yang lain.
Jadi untuk satu pekan ke depan ini hampir seluruh wilayah Indonesia.
Didampingi orang tua pada Kamis pagi mengunjungi museum ini. Anak-anak terlihat antusias, bahkan
Juga mereka yang setia menjaga eksistensi seni dan budaya yang semakin langka.
Cuma kembali lagi ke kondisi COVID-19.
Agar bahaya kolesterol tidak sampai mengganggu kesehatan tubuh.
Tetap harus pakai masker untuk memberikan contoh.
Ini juga harus menjadi perhatian bagi para penyelenggara Terima kasih. ya. Oke, saya mau jawab.
Mau belajar beternak lele? Ada juga nih.
Mas Hari ini kalau pendidikan formalnya ada?
Ketika itu kita prediksi berdasarkan hitung cepat itu 1,5.
Sih gue stres ya kalau gue bubble di Kelapa Gading anjing. Udah mau panas, diem di hotel mulu anjing. Oh iya.
FIBA ngangkat dia sebagai pemain lokal.
Ototnya udah kuat lagi, ototnya kembali kuat lagi gitu.
Jadi abis ini kan SEA Games bulan depan.
Pengalaman yang lumayan juga menurut gue gitu loh.
Justru Bumi Borneo itu akan mainnya di hari Rabu.
Itu yang gue sayangin banget tuh dari Arki tuh itu doang.
Calon wakil presiden nomor urut 1 Muhaimin Iskandar misalnya.
Jadi buat saya itu yang penting itu.
Tapi biasanya perolehan suara partai ini naik turun.
Sekali. Mantap. Kalian ini dong.
Ada Pak Heru Purnomo, Sekjen Federasi Serikat Guru Indonesia atau FSGI.
Memang karena kan tempat ini baru banget diresmiin ya, jadi kita penasaran sih sebenarnya ke sini.
Jadi terjangkau tuh kalau ajak teman atau keluarga makan berempat.
Dan melatih keseimbangan tubuh.
Dia pernah kerja di kafe.
Menurut psikolog, kebanyakan kasus toxic relationship tidak disadari oleh pasangan tersebut.
Dua pemilu sebelumnya di Indonesia.

Buat yang nggak lanjut ke Bahrain juga kita nggak ada yang sebut Lauren Oei ya.
Tradisi perayaan Imlek dimaksudkan untuk membawa keberuntungan di tahun baru.
Kami sepakat tentu dengan pernyataan Dewan Pengawas.
Terus juga minum buah-buahan untuk rutin ke dokternya.
Dan kemudian untuk nantinya.
Sayangnya, warga Kampung Aduway hanya memiliki longboat yang membutuhkan waktu lebih lama, yaitu sekitar
Bagaimana mengenai praktek pada saat seperti ini.
Kan emang gue yang inside feeder, Lex, anjing.
Ada cumi yang Pecah gurame. Pecah gurame.
Pak Isnawa, kalau berbicara soal pencegahan yang dilakukan sejauh ini,
Mas Ari, Mas Joko Suprianto, Hermawan Susanto, Ardi Wiranata.
Iya, berarti kan sekali.
Yang telah melewati proses fermentasi.
Meningkatnya tekanan biaya hidup berdampak negatif pada banyak aspek kehidupan masyarakat sehari-hari.
Tetapi jika tidak mampu, berarti kita wajib membantu dia.
Mas Ari mantan atlet dibilang tadi pendidikan formal soal bisnis nggak ada.
Yang memanfaatkan air untuk minum dan kebutuhan sehari-hari.
Jadi itu satu mata kaitan yang tidak bisa lepas satu sama lain, gitu Mas.
Wih, kebayar dong semua gitu kan.
Makanya lawan-lawan lain bisa memanfaatkan ketidakkonsistenan Bali United gitu.
Ya, hari ini untuk cek persyaratan untuk penerbangan besok, Pak.
Mereka memanfaatkan pisang seblot karena harga jualnya yang terbilang murah.
Mungkin Widi sama Juan mungkin yang bakal kecoret.
Garing di luar dan dalamnya tetap masih ada muisnya, masih ada lembutnya.
Iya kan sampai sekarang kan baru kita.
Untuk membicarakan bagaimana teknis teknis di lapangannya.
Dan ini jarang sekali biasanya terjadi di wilayah-wilayah yang kepulauan.
Malah saya tuh awalnya bukan pemain basket ya.
Pembeli dari luar kota seperti Kediri pun berdatangan.
Kemarin kan dalam seminggu terakhir kan udah diumumin juga.
Atau 280 orang yang sudah tervaksin COVID-19.
Meski demikian, saat pesanan datang dan kebutuhan untuk ikut serta dalam eksibisi pameran kerajinan.
What do you think about this?
Jadi tidak akan terjadi akumulasi-akumulasi dari inflamasi tadi sehingga tidak terjadi overuse injury tadi.
Dan juga mungkin salah satu problem yang terbanyak yang sering kita temukan itu adalah masalah terbentuknya pigmentasi atau flek.
Presiden Joko Widodo mengungkapkan Bandara Internasional Kertajati di Jawa Barat akan beroperasi penuh pada Oktober 2022.
Ketika mental di situ berperanan gitu.
Jadi kalau misalnya survei dirilis.
Mungkin kayak gitu ya saya. Nggak, gua
Baik, baik. Dengan sisa waktu yang kurang dari 3 minggu ini.
Termasuk resolusi Dewan Keamanan PBB.
Warga biasa menggunakan istilah seperti kambuh.
Ketika lagi kondisi seperti ini.
Untuk membungkusnya gunakan daun pisang ya.
Dan bahayanya terhadap konsolidasi demokrasi.
Nah, dari karena sudah terbuka, kalau kapan dia terbuka si waxnya itu membentuk.
Maka saya kira cenderung ini BI akan jauh lebih agresif menaikkan tingkat suku bunga pada tahun depan.
Abis fokus basket di Makassar.
Sementara Komeng berpose melongok dengan ekspresi kocak.
Badan Pengawasan Obat dan Makanan memutuskan melanjutkan penggunaan vaksin asal Inggris ini.
Hingga Lombok dijuluki Pulau Seribu Masjid.
Satu yang menjadi semacam pemikiran dalam arsitektur modern ada tentang inside outside.
Iya, nasi putih. Soalnya kita kan katanya sih kalau di Sumber Macan itu minta yang suci, yang bening-bening gitu.
Karir seorang atlet selesai tuh lutut ya.
Bu Ii, apakah ini menjadi apa ya?
Kalau artis sama, ada juga nih artis yang kayak cuman berapa blow up-nya tuh.
Gempa bumi yang terjadi merupakan jenis gempa bumi dangkal akibat adanya aktivitas subduksi lempeng.
Selain menjadi ajang uji keterampilan berkendara, ajang ini juga menjadi sarana silaturahmi antar pecinta motor adventure.
Kemudian kita bisa menggunakan payung.
Telur bebek yang sudah disortir kemudian langsung dimasukkan ke dalam adonan untuk dibungkus adonan dan ditempatkan ke dalam box.
Misalnya saya harus tahu bagaimana cara yang lari yang benar.
Klasik lah, klasik Prastawa lah.
Itu ada dari nefrologi, dari area, dari infeksi.
Gimana kalau misalnya sekarang kita bikin challenge.
And capping the price of.
Tak semua isi percakapan diungkapkan, meski begitu Gibran mengaku Mega sempat menanyakan perihal keinginan adiknya Kaesang terjun ke dunia politik.
Lain.
8 aja udah berat dulu. Karena.
Mungkin Kak, kurang tahu juga sih.
Jumlah badak Sumatera di alam liar menurut International Rhino Foundation.
Yang penting jangan ke luar pagar.
Kalau Pak Prabowo memasang Gibran.
Pengen berkembang di bulu tangkis juga.
Ini bagaimana penjelasannya? Saya mau tanya itu dulu secara umum.
Genap kan selalu spesial ya bu ya.
Kalau misalnya let's say dia punya anak, berarti ada dana pendidikan.
Varian Delta itu tinggi sekali.
Habis itu ya puji syukur, puji Tuhan itu kepilih di sana sama Ko Riki.
Ya, orang Semarang pernah di Bandung.
Bagi rekan guru dan anak didik, totalitas dan kecintaan Pak Obot akan dunia pendidikan tiada bandingnya.
Tapi alhamdulillah sudah ditangani dan 90% sudah terselesaikan.
Sama pemain-pemain asing ya gak?
Dihitung pemain lokal pasti Filipina.
Atau bagaimana jika mereka ini ternyata membutuhkan pemeriksaan lanjutan begitu.
Tapi ada kelompok tanaman-tanaman sukulen ya yang berdaun tebal.
Oh iya, soalnya gue baca juga katanya dulu lu ikut lempar cakram tuh gara-gara badannya agak sedikit gemuk ya dulu ya?
Yang disusun oleh Tis Ojiosi untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Bisa juga tambahkan garam atau jeruk tipis.
Tempat kuliah ketemu di ITHB.
Nah, namanya Mas Hari ini mulai meroket setelah juara 1986 di level junior ya.
Dalam pengawasan adanya kebocoran data.
Beliau Direktur Indonesia Australia Indonesia Center.
ya berarti lu tiap makan ayam nanti nanti baru ya sekarang ya
Berarti kita mudah untuk menentukan.
Kemudian dibelah. Setelahnya, ikan ditusuk dan diasap selama beberapa menit. Kalau apinya
Kelvin masih muda juga sih dia.
SMA alias sampai dengan perguruan tinggi.
Hal itu ditandai dengan beralihnya penerbangan pesawat jet dari Bandara Hussein Sastra Negara ke Kertajati.
Memperhatikan sektor usaha yang memang sudah menanam modalnya di Indonesia.
Dan membuat Tanah Rara menjadi salah satu destinasi wajib di Sumba.
Gunawan juga latihan. Terus banyak pemain-pemain pro yang latihan banyak. Andre.
Benar benar. Setuju, setuju, setuju. Ya kita harapan kita sih memang yang terbaik lah.
Maka coba Anda membuat anggaran di breakdown menjadi 4.
Itulah yang disebut sebagai potensi kerugian negara, Mbak.
Apakah kita akan berjalan sesuai dengan rencana atau enggak.
Tanaman sirih sirihan hanya perlu disiram sehari sekali pada pagi atau sore.
Itu adalah pendukung dari paslon yang sejak awal memang ngotot banget.
Telah konsentrasi ke situ, tapi masyarakat juga harus siap menghadapi situasi.
Dengan harapan bahwa nanti cawapresnya itu nanti akan ditentukan dengan suara bulat dari semua peserta di dalam koalisi ini.
Buat kegiatan anak-anak di rumah juga oke banget nih ya, Chef ya.
Tetapi penurunan kinerja ekspor dari sejumlah perusahaan.
Kalau memang terjadi dua putaran, mana yang melaju.
Saat ini KBRI Tokyo sedang berkoordinasi dengan otoritas bandara untuk mengetahui apakah ada penumpang kita yang menaiki pesawat Japan Airlines tersebut.
Tapi ada namanya total cost ownership.
Nah, jadi kalau mau dikatakan saya pelayan orang-orang gede lah kira-kira.
Pindah ke salah satu klub juga Metro ngelatih.
Kalau nyamannya sama Ganjar, ya silakan mendukung Ganjar.
Karena dia udah ada dormnya, udah ada mesnya sekarang.
10 orang kali ya, jangan ditiru lah, jangan ditiru.
Selain rappelling, ada pula smoke chambers.
Atau sebulan gitu kan. Mungkin bagi-bagi.
Beradaptasi untuk meningkatkan keahliannya.
Dan juga untuk air baku 3.500 liter per detik.
Pernah Pak Nuju dulu di sono nanam padi.
Informasi ini diungkap oleh Denny Indrayana, mantan Wakil Menkumham.
Dengan para pemain yang udah berpengalaman.
Dan kita lihat sekarang dari yang terkini adalah pelaporan dan kemudian ditarik ke ranah pidana.
Kalau Pak Jakfar ini menyoroti soal perbaikan atau perbaruan mesin pembuatan garam industri.
Bener. Manis, manis sekali ini.
Itu kan SDN Ciloma itu beberapa kali roboh.
Tamunya ini ramai ya Pak Pratik ya.
Tetapi juga ya kalau kita lihat dari persepsi masyarakat misalkan, ya ada yang berkaitan dengan keterlambatan menyesuaikan terkait dengan tren, ya mode dan sebagainya.
Sehingga atlet itu nggak cedera lagi.
Oke, jadi apa alasannya memutuskan untuk gantung raket waktu itu?
Untuk tahun berikutnya baru kita pikirkan CAP itu bagaimana untuk mencukupinya di tahun-tahun berikutnya.
Setidaknya ada 20.000 delegasi dari negara G20 dan organisasi internasional.
Tidak bukan adalah bumbu yang digunakan, yaitu bumbu petis. Petis.
And you would be taken

Masih hobi, belum tekun.
Semoga lah, semoga di FIBA Asia Cup nanti.
Bendungan Jati Gede sendiri diproyeksikan memiliki sedikitnya empat manfaat.
Sementara pada umumnya getuk terbuat dari singkong.
Tiga foul. Terus yang nomor 32.
Sendiri kan temen gitu ya.
Tumbuhnya sejumlah pemudik tahun ini disebabkan oleh sejumlah faktor.
Sebagai fotografer yang bergerak di industri kreatif,
Bahwa kita memberikan solusi itu juga bagian dari kritik.
Kalau kita bicara politik sudah mulai melakukan tahap pertama.
Aduh, gimana sih lu, Ja?
Jadi kayak bukan pensil dalam arti sesungguhnya gitu loh, Bo. Vakum lah, kayak vakum.
Perbedaan keduanya merupakan sebuah kombinasi yang saling melengkapi.
Yang gue lihat sih case-nya lebih ke.
Tapi kan kalau misalkan kita ngeliat kayak.
Dan terus juga buat ngebimbing Michael juga.
Sedikitnya ada 6 bak penampungan air dibuat untuk mengalirkan air bersih ke rumah warga.
Sebagai warga negara, saya tentu dalam posisi menghormati.
Di antara puree dan itu di antara lapisan puding sama lapisan itu kan ada layer yang warnanya gelap, itu yang ada enak.
Dan kita melihat alokasi-alokasi untuk menjadi menteri itu bukan.
Jadi kita pengen sedikit memudarkan kalau fashion show itu serius, jalannya lurus, santai.
Tapi bagaimana bisa mengedukasi atau edukasi itu tersampaikan kepada murid atau juga siswa.
Kayak gitu sampai anak-anak kecil main ke sini nggak boleh sama orang tuanya.
Tahun itu udah berhasil.
Saya tahu mentalnya kayak gimana, dia bilang gitu.
Pasalnya ekspor nikel sudah dilarang, namun kegiatan pengiriman nikel keluar masih berjalan.
Cuman keluar latihan sama kampus itu aja.
Mereka mengaku kampung adat Amatoa tetap menjadi tempat yang paling nyaman untuk ditinggali.
Tapi turnamen selain Thomas yang paling jadi.
Orang lagi ketemu di eskalator cuma naik turun aja kan bisa kena gitu kan.
Jadi orang-orang itu tidak terpusat dan tumpah ruah di Taman Dukuh Atas.
Dari episodenya Rocky kita udah adain games kecil-kecilan.
Petani-petani itu happy di sawah.
Ya, tidak berkomitmen untuk menyelesaikan masalah pelanggaran HAM.
Yang terkait dengan kewenangan ini ternyata.
Januar Kuntara itu dia dari 99.
Walaupun tanpa Jawato Prosper kan. Tapi boleh jalan. Ball rotation lebih dapet ya. Iya. Dan.
Video permohonan agar dipulangkan oleh seorang pekerja migran asal Cianjur, Siti Kurmeisa, menjadi perbincangan di media sosial.
Ini merupakan bagian kita membersihkan dan merubah daripada sistem yang kita mauin.
Karena data dari BPS ini tinggi sekali pengangguran terbuka hingga Agustus itu mencapai 7,86 juta orang hingga Agustus 2023, Pak.
Ngajakin lu basket dulu gimana le ceritanya? Katanya olahraga dribble-dribble kata Tasya dulu.
Bisa dimasak yang ini juga.
Seorang wanita paruh baya menangis histeris menyaksikan
Tenang, saya akan mengajak Anda.
Basket ini belum jadi industri bro di Indonesia.
Kita menemukan ada sekitar 23 dive site.
Karena kayaknya jajaran dari Amartha tadi dateng tuh gue ngeliat tuh. Oh, nonton terus ya?
Nah, ini yang mungkin harus kita semua apa ya?
Demikian apa yang disampaikan oleh Pak Jaksa Agung dan Menteri BUMN sekaligus Pak Kepala BPKP.
Banyak, kayak bikin gulai pakis.
Sebaiknya tidak terkena sinar matahari langsung.
Tapi yang agak ada juga beberapa bank relatif menurun.
Menggembala ternak ke sawah yang tak jauh dari rumahnya.
Kemampuan pemerintah untuk menemukan.
Iya, dan apa dari.
Pembatasannya. Jadi di sini juga.
Tinggi sendiri gitu kan di smp.
Perbedaan karakteristiknya ada di Banten dan yang di Maluku seperti apa, Bu?
Itu kita buka, ya kita lihat, ternyata memang sumbernya berasal dari bawah batuan, bebatuan.
Mungkin kita akan ke Bella terlebih dahulu di Bandung.
I can keep myself afloat.
Saksi Perdisambo berkata lagi kepada
Jadi sebagai orang Jawa, seorang presiden itu dia itu kan role model gitu loh.
Terhadap proses penegakan hukum pada kasus ini.
Ini kan di teks sebelum pertandingan.
performa yang bagus tidak bisa ya kalau kita ngomongin spot science ya
Lalu seperti apa sih sebetulnya cara membedakan antara derek legal atau resmi dengan derek yang ilegal?
Ya, kalau kita bicara undang-undang ya.
Di sisi lain kalau misalnya sudah diolah menjadi oyek.
Karena kami meyakini bahwa Pak Prabowo tentu dengan kepemimpinan beliau.
Kekuasaan dan pengontrol kekuasaan tidak mau dikritik oleh rakyat.
Itu agak sedikit berbahaya, Mbak Meggy.
Terutama kalau kita bicara mengenai geopolitik, kondisi keterkaitan dengan masalah inflasi.
Tahu kemarin ketika partai partai politik sudah mendaftarkan calegnya ke.
Given that we are now dealing with so many.
Protein sama serat bisa jadi pengganti sarapan.
Bisa saja kritik saya salah, ya kan?
Udah dapet, kasih rongga dikit.
Kehidupan bawah laut perairan Bolaang Mongondow Selatan.
Nggak kuat tadi, maka aku dibantu makan pakai nasi.
Seluruh jajarannya akan melancarkan mudik.
Tapi setidak-tidaknya apa yang diutarakan oleh Denny Indrayana ini membuat diskursus ini muncul ke permukaan.
Ini hitungan normal, tapi mungkin kita compete sama siapa dulu.
Gue nggak ngerti lagi Agassi jadi jago banget dia sekarang.
Belum ada kepastian ya, karena banyak yang bilang Derek bakal main di Amerika, bakal main di sini, bakal main di sini.
Ya, 12 menit dengan Indonesia sudah dibuang ya. Ini.
Rumah pelayanan sementara dan rumah pribadi dari petugas.
Kemudian menjadi memicu turbulensi di sekitar Teluk Jakarta.
Saya akan ikut memilih singkong dari kebunnya langsung.
Kita harus profesional bagi waktunya gitu loh.
Untuk yang lebih besar 5 hingga 7 ribu rupiah saja.
Makanya kenapa Pro Handles ini Koko bangun?
Proses pembukaan sasi dilakukan secara agama dan adat.
Jadi kayak makan di drakor-drakor gitu kita.
Kita juga akan mengajukan Pak Erick Thohir yang.
Alhamdulillah untuk pemasarannya ini masih kurang-kurang ya.
Berbeda dengan karya eco-friendly milik Yeri.
Gak ada salahnya juga sih menurut gue ya untuk dicoba gitu.
Termasuk yang konon katanya sedang booming.
Namun biaya yang dikeluarkan akan lebih besar.
Nah, tapi tahap awal dengan pengiriman guru bantu itu kita ingin memperbaiki dari sisi supply ya.
Apakah air di Petirtaan ini juga dianggap suci, Pak, oleh umat Hindu?
Tapi mungkin ini ya Bu ya.
Pisang ini dia memang halus dan lembut.
Terpilih melalui stratified systematic random sampling.
Dan itu rumornya Habib Tito Aji juga kemarin kita lupa ngasih info ke Halo Basket ya.
Di final, eh enggak sih.
Endang Mulyana dengan mas kawin berupa uang tunai sebesar 72.300 US dollar dibayar tunai.
Yang ia sebut sebagai kelompok 1%.
Biasanya akan lebih mudah untuk diverifikasi.
Udah pastinya kita ada inilah apa namanya, connection tersendiri gitu dari kita masing-masing.
Kekhawatiran tentang rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau RKUHP.
IBL, Aditya Renaldi, sekarang di Hang.
Sampai akhirnya nanti menjadi satu bulanan.
Emas emas ini memang menunjukkan kekayaan gitu.
Koko mau ini loh yang dibutuhkan pemain ketika latihan ini.
Di Amerika. Di Amerika dia suka basket.
Satu-satunya fasilitas kesehatan yang dimiliki Kampung Aduway.
Hani juga menambah aset peralatan dan properti penunjang sesi foto.
Ini mungkin kita tergoda untuk meminjam uang dari teman.
Walaupun awalnya gue struggle banget sih, gak pernah sampai gak dikontak sama sekali kan. Iya, bener.
Itu kelas 8 kalau nggak kelas 9.
Bebek sudah tidak lagi.
Mungkin nggak tahu dari pemain yang pernah sama Coach Tony.
Mau sampai kapan sih kita manfaatin Loren Oi jadi center murni?
Perahu penting transportasi air ya.
Yang diramein itu masalah naturalisasi gitu.
Tapi kalau anak-anaknya bisa mulai latihan dengan rasa inisiatif sendiri gitu ya, dengan.
Artinya memang dari masyarakat kita bagaimana misalnya punya hubungan yang baik dengan.
Selama pemerintah serius dalam mempersiapkan lahan tersebut.
Pak Wahyu, kami mencatat tadi ada beberapa poin yang Anda katakan ada jumlah DPT yang berbeda begitu ya.
Nah, ini kan juga menimbulkan di lapangan gitu ya pastinya.
Makasih Bang Andre Rosiade sudah bisa hadir di What the Fact Politics.
Movement ya dalam rangka G20, KTT G20 di Bali tersebut.
Ketika nanti tempat ini betul akan dipindahkan.
Dibuka secepatnya agar orang mendapat draftnya yang sah.
Itu gue urus, apa gue bantu urus.
Kalaupun misalnya nilai kontraknya si Abraham masih ada sisa misalnya 100 juta lagi.
Nah, itu juga salah satu faktor ya kenapa dia bisa seperti sekarang.
Harusnya gua punya chance lebih besar dibandingkan tim 55 untuk naik ke Prapon.
Jadi emang beralih semua tuh ke temen atau enggak ke sahabat.
Sekarang kalau lu genetik kurus tapi lu pola hidup dan gaya hidup lu bener kan ya lu badan lu gede-gede juga sih.
Pak Mahfud mendapatkan informasi sesaat setelah ekspos perkara di KPK.
Sementara jumlah suara untuk paslon 01 dan 03 tetap, yaitu 53 dan 62.
Baik dari sisi perusahaannya maupun dari sisi instansi yang meloloskan barang tersebut masuk ke China.
Perubahan bentang alam di antaranya sawah tada hujan seluas 1.700 hektare.
Secara rigid semoga masyarakat.
dan apa yang dilakukan laporan ini mengakui banyak hal yang perlu dilakukan
Agar tidak bercampur dengan bebek milik peternak lain.
Nah, di situlah sebenarnya publik menginginkan.
Orang itu dengan tunadaksa amputi.
Dan banyak, gue melihat banyak orang tua yang sangat ambisius gitu coach di samping lapangan gitu.
Tapi tadi DeRozan kan berantem tuh sama Enes Kanter.
Tapi gue nggak enak sama brand yang sebelah, kata gue teh.
Bahwasanya apa yang perbuat.
Saya tuh belum tahu nanti ke depannya tuh gimana.
Tempat ini berfungsi menjaga debit air agar tidak terlalu besar.
Dan keempat, memastikan apa yang diterima sesuai dengan perjanjian yang sudah disepakati sejak awal.
Sementara saya lebih tinggi derajat saya dengan mereka gitu.
Dan konsultasi kalau ada cedera.
Bahwa Pak Zul sebagai menteri menyampaikan keinginan PAN.
Bayangkan seharusnya protokol komunikasi 7 itu dijalankan cuma.
Ini adalah jeruk adas duku yang warnanya sangat menggoda.
Iya, tinggi sekali. Kalau bapak tinggi, mama sudah lewat.
Tapi kalau cawapres kan jelas, namanya kan itu-itu saja.
Iya, ternyata lagi lumayan nih. Oh, ternyata tinggi banget yang datang. Mungkin dijadiin konten lagi kali bagi mereka. Kayak nambah-nambah.
Tanpa menyertakan hasil negatif antigen atau PCR.
Akhirnya bersama sang adik nih main.
Kita akan diskusikan bersama narasumber kita hari ini.
Md tidak akan bisa membatalkan.
Nah, waktu gue pindah ke UGM, itu benar-benar gimana ya?
Nanti pengen lihat sih gue siapa yang bakal bisa nggantiin Rivaldo gitu.
Senja telah tiba, kami pun harus segera kembali ke daratan membawa hasil panen untuk diolah.
Tapi di lain pihak juga mungkin.
Timnya itu bukan yang paling tinggi.
Wah, semakin kaya seseorang itu ditunjukkan dengan emas.
Kalau memang bisa diolah ya, mesinnya harus bagus ya.
Berbeda dengan negosiasi politik.
Saya mau menceritakan ini sebab
Kami tidak selesai begitu saja.
Dan sampai hari ini sudah tercatat sekitar 30.000 tiket di antaranya terjual dan siap untuk didatangi oleh para penonton yang memang datang.
Oh, siap, siap, siap. Kadonya ya kegembiraan bersama.
Pemudik sekitar 23 juta gitu ya.
Uang simpanan karena memang menyimpan aset itu dari emas ini.
Dengan penguatan cyber system kita, termasuk pengembangan SDM cyber yang kuat.
Si babi makan snack langsung dimatiin mic-nya anjing.
Irik ini sejenis tampah kecil tetapi memiliki banyak lubang seperti ini.
Ya di posternya udah tahu lah Bu, pasti nih orang siapa kan.
Sehingga harusnya bisa dihitung berapa kebutuhan sumur resapan dari daerah yang tertutup.
Semoga kekompakan timnya.
Berapa kasus yang bisa diselesaikan.
Nah, ini yang menjadi masalah karena diperkirakan bank sentral itu.
Ya dia sebenarnya banyak ngomongin teknis.
Deg-degan juga ya mau nonton atraksi debus.
Tidak menggunakan arang? Biar rasanya sedap, Kak, kayak batok kelapa enak. Kan ada kelapanya.
Belum ada. Jadi ini semua.
Baguslah untuk melihat kekah itu. Jadi apa tuh, enaklah untuk dilihatnya.
Dari karir basketnya, di Impact, terus sampai.
Soalnya di Robinson itu tempatnya juga mendukung, Cen.
Meski tidak ada sanksi dalam aturan sepeda listrik, sudah sepatutnya masyarakat, terutama orang tua, mengawasi anak mereka dalam berkendara sepeda listrik.
Makanan ini siap dicicipi.
Jadi di situ dia masuk ke isu war on terror.
Mungkin Menteri di Mendikbud itu harus sudah mulai lobby ke Menteri Kesehatan.
Nah, jadi kita lagi persiapan untuk ke Jurda DKI-nya.
Iya, ya kayak mungkin itu kan kita nggak tahu ya.
Ya sekarang logikanya pemain ada nggak sih yang mau masuk lapangan?
Jadi bukan meminta restu atau justru ada cawe-cawe dari presiden.
Akhirnya kita ngobrol bareng Edwin lagi nih.
Gangguan jiwa dapat disebabkan oleh kombinasi beberapa faktor.
Di antaranya bukti visum, serta rekaman video suasana dalam kamar hotel.
Tapi kalau untuk jenama, untuk racikan brand.
Atau yang dikenal dengan nama VW Kodok yang sudah diselenggarakan sejak tahun 2014.
Emang mulai tesnya kapan sih, Le, kemarin?
Vulnerability house-nya terhadap produknya.
Bukan kalah menang, Ceng. Ikut gak ikut, anjing.
Jadi kalau ada apa-apa bisa cepat ditanggulangi.
Karena memang sejak udah bawaan.
Buat kasih-kasih ke saudara-saudara. Kalau kayak susunan kan biasanya untuk sembahyang di meja abu atau di wihara-wihara.
Loh, kok lu begini sih? Ini kan mestinya.
Ya Aldi Zatur juga. Aldi nggak tahu ya announce ke mana ya.
Nah, tahun ini memang kita lihat banyak event luar juga yang mempengaruhi pasar gitu ya.
Nah, itu kenapa kita membangun TBM guna untuk mendekatkan buku ini kepada anak-anak.
Cuman ya keputusannya waktu itu saya mengundurkan diri.
Bareng William, bareng Kelvin gitu.
Gue melihat ini jadi.
Di Kedutaan Besar Republik Indonesia di Canberra.
Jadi ada sebuah teknik untuk memperbaikin posisi dari tulang rangka gitu ya, tulang-tulang seperti itu.
Nah, masjid kuno ini tetap digunakan ketika hari-hari besar Islam itu aja gitu.
Biaya masuk ke desa wisata ini Rp7.000 untuk wisatawan lokal dan Rp25.000 untuk wisatawan asing.
Asap dari cerobong tak berhenti mengepul di sebuah dapur di Kampung Kejawan Lor,
Sudah dipesan oleh Presiden Joko Widodo untuk dijadikan hewan kurban pada perayaan Idul Kurban.
Kalangan business people ya, tetapi.
Itu juga akan memberikan stimulasi yang memadai pada diri.
Eksperimen, jadi nggak mau di Jakarta terus gitu loh.
Sudah berbincang dengan kami di CNN Indonesia Connected.
Ayton gitu kan juga nggak itu banget ya.
Akhirnya tuh kita lari itu kalau lihat jam tuh zone 3, 4 terus 4, 5 terus gitu loh.
Circulating online. That is why I am exercising my powers under the Online Safety Act to formally compel them to
Maunya harus diproses secara hukum.
Untuk masuk ke wisata mangrove ini tidak dipungut biaya.
Bagaimana Anda melihat hal ini terkait dengan kondisi
Perkembangan penting lainnya dalam bidang kesehatan tahun 2020.
Arya Ditotama, Indra Hadi, Jakarta.
Kemudian banyak sekali learning loss dan sebagainya.
Ya, mau kita sambut pengurus baru.
Kalau Pak Presiden bertemu dengan.
Misi yang belum selesai. Kami percaya.
Maksudnya bantu tim yang agak kecil itu.
Kita putar-putar seperti ini.
Pinggirnya nih hitamnya. Tempat dia ini kotoran ya, Bang ya. Kotorannya, kotorannya. Kotoran itu tuh dia hitamnya merata full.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
Kemenyan juga merupakan salah satu bumbu betutu.
Saling menikmati takjilnya tadi.
Dan saya khawatirkan sekarang ini ambisi yang kuat demikian, rasa itu sudah mati.
Pepohonan rimbun menjadi atap di sini.
Di desa wisata ini, kita dapat menjajal wisata edukasi beternak ikan lele.
Dan bahkan bisa mencapai 800 buah untuk ukuran kecil seperti bros.
Kita bola basket itu sebenarnya bukan di umur dini.
Jadi makanya kemarin ada baju yang masuk ke dia juga.
Jadi step by step itu Koko tuh percaya.
Benar, benar, benar. Pemain.
Yaitu Sumba Timur, Sumba Tengah, Sumba Barat, dan Sumba Barat Daya.
Ternyata susah.
Itu tuh mereka udah 9 tahun, bro.
Airnya itu kalau mereka itu anggap suci.
Karena gerakan footworknya bukan untuk di post move-nya itu nggak begitu bagus.
Kita belajar sama yang lebih bagus.
Meski Sasi tahun ini adalah pengalaman pertama bagi para mama di Aduway.
Menyiapkan makanan atau membantu.
Tidak bisa beraktivitas berarti dia tidak bisa bekerja.
Masih ada kontrak kalau nggak salah.
Ya menunjukkan apa? Pak Prabowo memang.
Politisi itu maunya baca survei kalau lagi menang aja.
Ya, saya posisi.
Jadi kayak udah latihan ini.
Persis di samping stasiun MRT Cipete Raya, ada taman kota yang lagi hits loh.
Ada Lakai, kalau orang tua panggil saya Hengko.
Api bila kebakaran tidak bisa.
Dokumentasi sejarah ada nggak? Akhirnya terbesit lah, udah saya mau coba buat ini aja deh, museum.
Ya udah mungkin itu aja kali ya, kita tutup dengan quotes-nya Reja.
Kader Gerindra hadir di tengah masyarakat.
Yang salah satunya adalah beras ya.
Pinjaman online ini sebenarnya untuk mereka yang kurang disiplin.
Habis itu kita jam-jam makan siang.
Meningkatnya ketinggian permukaan air sungai dan arus yang semakin deras.
Jadi banyak yang jago
Nggak ada yang kena positif, semuanya negatif.
Gitu kan. Cuman lama-lama ngobrol sama Difta, sama senior-senior yang lain.
Jika pada tahun 2022 lalu, jumlah pemudik mencapai 85,5 juta orang.
Yang penting dia ada penyaluran lah.
Dari mereka tuh lebih ke game situasional gitu.
Dengan biaya yang cukup mahal itu sangat memberatkan orang tua.
Cukup banyak guard, cukup banyak forward juga.
Mereka sebenarnya mengeluarkan beberapa saran.
Kalau murah ya nggak senang.
Iya, dan 3 pointnya untung dengan skillnya Brandon ya. Kita untung punya Brandon Jawato sih kemarin di kuarter 1. Kalau enggak mungkin ketinggalannya bisa double digit itu di kuarter.
Tapi kalau misalnya tadi Vincent bilang ketemu Indonesia Patriot gitu ya.
Setuju bahwa periode tahun politik ini sebenarnya dalam sisi yang lain.
Dan menyampaikan hal ini keinginan PAN untuk bergabung.
Desa wisata ini berlokasi di Kampung Karadenan, Desa Cisande, Sukabumi, Jawa Barat.
Demi mendapatkan socarrat atau kerak nasi yang ada di bagian dasar wajan.
Tapi Tuhan ngasih rezekinya di luar.
Ini semacam langkah realistis untuk bertahan di tengah bisnis media yang sulit saat ini ya.
Lalu jurnalis, petugas, dan juga masyarakat yang memang sudah memegang tiket untuk menonton World Superbike yang mulai digelar pada hari ini sendiri.
Jadi kayak terlalu di presto dan itu malah bikin sensasi dari makan bebeknya itu jadi nggak dapet.
Kompetisi mobil hemat energi menjadi satu-satunya ajang kompetisi mobil hemat energi di Indonesia.
Nah, ini tantangan kita yang harus kita jawab ke depannya.
Di Bandara Soekarno-Hatta untuk keperluan G20.
Yaitu proses kimia yang terjadi saat gula dalam pisang bertemu dengan asam amino selama pemanasan. Tahu.
Nah, mudah didapatkan. Ini salah satu yang menarik ya.
Pikir titik terendah saya kan, saya ini kan kroni.
Ya ini bukan musim yang buruk kok buat Borneo gitu.
Ya, tidak dipungkiri, Mas.
Itu sama 3x3 tuh.
Jadi itu kerja di situ, workshop di situ, ngobrol di situ, gambar di situ, belajar di situ.
Ini salah satu pelatih yang mungkin.
Karena mereka nanti membaca Kekah itu timbul kecintaan mereka terhadap Kekah ini.
Jika sawo pada umumnya daging buahnya berwarna kecoklatan.
Saya akan ke Bu Margaret terlebih dahulu.
Nyimpen data sama sambil sharing ke teman-teman yang lain.
Nah, dalam konteks itu saya meyakini.
Terus pelan dimulai ajarin dribble, dribble, sudah langsung mulai lincah sedikit.
Cuman menurut mereka itu kalau ada vaksin gitu-gitu harus dites selama 9 sampai 12 bulan dulu.
Cahaya itu nggak cuma Mijigo di Bingu.
Saya kenal sama Cicing Cing gitu ya.
Ini kita Ya, ini seandainya terjadi kebocoran ini, bagaimana mengantisipasi takut? Tapi kalau kita ada
Indonesia saja, Amerika juga pernah dibocorkan.
Jadi ini true story ya gitu. Jadi makanya.
Nami itu nama, sae itu baik.
Dapat pelatih, tipikal pelatihnya tuh.
Dimiliki sebagai seorang pemadam kebakaran.
Sumur resapan itu ya, itu sekalipun dia ada beberapa, tidak semua di atas trotoar.
Jadi uangnya dikelola oleh paguyuban ini untuk kebutuhan operasional dari PLTMH.
Ada beberapa rencana yang bisa disiapkan gitu.
Ngebentak segala macam, tapi nggak pernah personal lah.
Partai yang selisihnya dengan rata-rata hitung cepat 10 lembaga survei itu cukup berbeda ya.
Ganip Warsito menyatakan sebagai pimpinan yang baru,
Tapi tidak bisa diimplementasikan di.
Berbagai gejolak dalam hal menahan apa ya istilahnya konsumsi yang mungkin akan dilakukan.
Waktu belajar kopi kan banyak sekali menunya ya.
Anak-anak yang main sepeda listrik di jalan itu harus ada pengawasan orang tua ya.
Jadi pemerintah tidak mungkin memberikan.
Terakhir ini, Mas ada kerjasama misalnya dengan
Tapi lebih mikir ke hidup pas latihan sih.
Terus sorenya latihan lagi gitu aja terus sampai pon, sampai hari H nya gitu.
Kemudian kayak perbankan dan lain-lain.
Tersedia getuk pisang kekinian dengan campuran labu dan juga keju.
Spicy steak ini dianggap baru di lidah karena sebagian pemburu kuliner mencari yang berbeda dari biasanya.
Hampir di setiap rumah warga ada bengkel pembuatan golok, parang, arit, dan jenis lain.
Tanya jawab, silakan. Hari ini sudah ada kerjasama sama KPK soal ini dana korupsi yang dijelaskan Kiai.
Betul, karena ya karena tadi ya, karena dia.
Maka Jokowi bersama DPR sedang menghapus jejak-jejak kebaikan yang selama ini sudah dibangun dengan demokrasi yang luar biasa ini.
Kandang seluas 700 meter persegi di kawasan Rorotan, Jakarta Utara ini adalah lokasi peternakan milik Jailani.
Sekarang ini, kalau dia tidak kampanye ngapain?
Dan Pak Zulkifli Hasan sudah menyampaikan dalam pertemuan kita dengan Pak Prabowo.
Untuk kebebasan pers yang tadi juga sudah disebut itu sebenarnya hadiah gitu ya. Bukan.
Atau misalnya kalau misalnya kita pulang kampung misalnya.
Karena supaya orang terbuka, oh ini ada instrumen ini loh dari kota ini.
Udah lulus sma, tunggu tubuh udah siap.
Ini ada juga nih pelatih yang.
Meskipun ya? Pak Hasyim Asy'ari kawan baik saya ya.
Meneruskan kepemimpinan sang ayah yang telah wafat 13 Agustus 2021 lalu.
14 lagi nih. Oh, itu berarti tiket yang kemarin dimundurin aja ya?
Ya karena keadaan mungkin nggak tega ya Pak lihat.
Pandangan Mas Iksan soal industri otomotif di Indonesia gimana?
Kita bisa menikmati swasembada pangan.
BPA pada kesehatan anak yaitu dampak jangka pendeknya adalah bisa menyebabkan gangguan pada sistem pencernaan.
Kalau dribblenya masih harus latihan lagi tambah.
Baik itu di mana mereka bisa memacu motor hingga top speed.
Tinggi itu nggak penting dibuat. Iya bener.
Merasa cemas akan kelaparan.
Namun tak menghalanginya menghasilkan pundi-pundi rupiah.
Kalau di Indonesia ada nasi goreng, nah dari Spanyol ini ada namanya nasi paella.
Walaupun misalnya dua-duanya ada win-win solution.
Kalau dilihat-lihat, gerakannya serupa tapi tak sama dengan seni bela diri pencak silat Indonesia ya.
Kalau nggak kena Sweet 16 nggak muntah.
Di kita, insya Allah kita lebih akan mendapat percepatan-percepatan dalam cakupan imunisasi ini.
Cuman gue nggak tahu nih.
Itu kan akhirnya jadi impact-nya ke the whole team.
Yang satu dari Austria, yang satu dari G League, ya kan?
Pernah ada. Pernah ya? Pernah.
Tren digitalisasi dalam bisnis terus berkembang terutama setelah pandemi COVID-19.
Elektronik. Cukup dengan ini saja, apakah sudah semestinya undang-undang
Ini kalau dari segi nominal tiap mentas itu ada upah nggak kalau main The Beast?
Meskipun dia tidak berasal dari.
Kala itu syarat monetisasi kan.
Dibilang easy run padahal heart rate-nya.
Kalau 2020 kan kemarin lu full lokal semua gitu kan. Jadi kan kelihatan tuh kayak lu si Gregory gitu kan.
Dekat tempat si Uninya jualan itu pada siang hari.
Saya nggak tahu proses pembuatannya mereka tuh gimana.
Nah, kita ketahui bersama bahwa memang prinsip dari blockchain ini adalah desentralisasi.
Karena sekarang aku selalu keluar rumah, terus kemarin sempet jarang pakai sunscreen juga, itu salahnya.
Ceng ya, kalau ada kesempatan seperti ini gitu. Iya.
Gue gak mau menyalahkan pemainnya, tapi ya emang petingginya begitu semua.
Jadi pemain-pemain topnya tuh udah sebagian udah pada pindah.
Nyebut brand ya ini ya?
Bisa dibayangkan kalau benar ini mengikuti putusan sampai berkekuatan hukum tetap.
Beda ya sama pakai gorengan atau mungkin apa kompor biasa gitu?
Menjadi salah satu bahasa resmi di UNESCO.
Dan untuk membahasnya bergabung melalui sambungan daring dengan Selvi Arifin,
Selain wahana edukasi satwa, juga disediakan wahana windmills alias wahana kincir angin.
Sudah enam pedagang kami datangi, semuanya kehabisan stok daun pakis.
Dan yang terasa bagi yang menyaksikan juga ya, Pak.
Wah, ternyata niatnya sama sekali bukan untuk perdamaian.
Angka ini Anda memaknai seperti apa?
Full senyum nih Bandung nih kayaknya.
Misalnya nyiapin apalah segala macam.
Beberapa aja, nggak usah semua lah gitu.
Mungkin ada yang progres yang bisa disampaikan, Pak.
Jadi yang ngenalin lewat pelatih-pelatih.
Jadi pemenang di antara misalnya.
Tetapi memang diharapkan masyarakat yang menjadi penggemar World Superbike tetap bisa hadir ke sini dengan aman, nyaman, dan juga leluasa.
Undang-undang khusus itu juga memungkinkan Pemprov DKI mengambil keputusan sendiri tanpa perlu berkoordinasi dengan kementerian dan lembaga lain.
Kecamatan di bawahnya, diulang lagi provinsi, diulang lagi sampai nanti nasional.
Oke, baik. Ini luar biasa ya, angkanya diprediksi kemungkinan melebihi 2019.
Selain bisa membantu memberi lapangan kerja bagi penyandang disabilitas.
Sekali lagi, masyarakat tidak perlu panik.
karena membatasi pilihan transportasi nyaman dan murah
Banyak kegiatan yang bisa dilakukan.
Protectionnya, dan itu yang disebut dengan vaksinasi.
Harus hadir di tengah masyarakat.
Memang bahasa Indonesia mengalami penurunan.
Maksudnya adalah kalau bisa bertindaklah sebagai ethical hacker.
Wajib melakukan tes PCR 2 kali 24 jam.
Makanya caranya trainer atau pelatih bisa merasakan apa yang pemain rasakan di saat latihan.
Jadi di 10 malam terakhir.
Ini kan sebenarnya sudah ada Perpres nomor 126 tahun 2000.
Termasuk benda tidak padat atau sebenarnya tidak ada objek yang dipotret.
Yang lebih meningkatkan nilai tambah.
Jadi hidup mati dalam.
Nah, dari hasil survei biaya hidup tersebut ya, pangan ini sangat penting.
Nah, cuma di DKV tuh gue juga banyak diajarin ada mata kuliah bisnis.
Bang Reza, ini menarik sekali.
Panasnya, Dek. Ganteng. Ini udah dapet.
Harus juga to do the best untuk kepentingan bulu tangkis.
First impression datang ke Bandung sama ke Semarang.
Dikasih menit aja gitu. Sebenarnya secara rollingan udah aman gitu.
Kami melakukan penertiban, melakukan penataan.
Dan ini adalah pola sinergi kami, Kementerian BUMN, Kejaksaan Agung, dan BPKP.
Ya, itu loh yang diterapkan.
Karena meskipun pelaku sudah tertangkap, mungkin saja masih ada oknum-oknum lain yang bertebaran di jalan tol.
Adakah kemungkinan bahwa
Ternyata tidak terrealisasi hingga saat ini.
Yaitu menambah umur hidup dari sampah plastik itu sendiri menjadi pemanfaatan yang lain. Ya.
Tapi kalau kita lagi pertandingan yang dibutuhin apa?
Jadi kalau misalnya udah pada lulus, mungkin aja bakal dikontrak lebih panjang mungkin di Satya Wacana ya.
Kalau buka tutup, buka tutup tidak menguntungkan.
Cedera nih kadang-kadang bahkan atlet pun.
Ya oke, kita balik ke karir kepelatihan nih kok.
Dan artinya secara aturan kalau misalnya ekspor ini terjadi.
Merupakan ketua penelitian ini. Ia mengatakan.
Lebih dari puluhan situs arkeologi di dalamnya.
Sama error-errornya mereka gitu ya.
Tahun itu bertahan di papan bawah gimana?
Melihat atau takutnya terjadi gempa susulan di sana.
Jumlah warga yang menderita diabetes di Buleleng.
Ya susah juga ya kalau misalnya lu.
Hari ini kita episode ke-25 berarti, Boy. Ke-25. Ini Yes, masih baik lagi dengan gue Vincent Manahem dan
Makanya karena hal-hal seperti itu kita juga merasa memang Pertamina itu sangat mempercayai kami. Seperti
Penolakan-penolakan tentu akan menjadi besar ya Mbak Putri.
Mereka kan banyak pemain keturunan kan.
Sekarang udah nggak tahu, gue kan udah nggak di sana gue.
Untuk menyelesaikan aneka masalah geopolitik.
Melihat tempat ini karena salah satunya tujuan kami untuk membawa rumah ini dan kami conserve, kami konservasi adalah supaya banyak yang bisa ikut menikmati rumah.
Iya, makanya LaMelo bagus lah. Cuman balik lagi ke gue setuju sama yang Abo bilang sih. Kebutuhan.
Bersihkan juga bulu-bulu halus yang biasanya.
Saya sih nggak tahu sih.
Laporan itu disusun oleh Ruth McHugh Dillon untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Terima kasih bergabung bersama kami sore hari ini.
Kemudian dia hidup berkelompok, kelompok-kelompok kecil dan mendiami sesuatu wilayah atau habitat, memiliki teritorial sendiri.
Tetapi kan menteri-menteri yang jadi tim sukses.
Di SEA Games kali ini dia membuktikan bahwa emang.
Ya, bingung gitu ya, apa yang dia harus lakukan.
Ekonomi global di tahun 2022 ini diprediksi akan bertumbuh 2,8%.
Apakah Anda melihat satu hal yang memang tepat ya?
Koko punya kerjaan di kantor, terus punya akademi, enggak.
Sebagai daerah yang masuk dalam kawasan teluk terbesar di Indonesia.
Pasangan ganda putrinya itu Sarah dan juga Megan ya.
Biasa kita kan teh itu untuk kita minum ya.
Ya, tapi by the way cerita cinta kalian tuh bermula dari gereja juga ya.
Waktu itu kan otomatis kita nggak ada tempat.
Wah, ternyata ini impian saya nih.
Seperti Masjid Qiblatain yang menjadi saksi perpindahan kiblat umat muslim dari Baitul Maqdis.
Bisa juga, tetapi yang perlu diingat adalah emas batangan ini bisa turun 5 sampai
Ada maksudnya menurut gue ya.
Atau secara pribadi ke teman-teman jurnalis?
Bicara tentang nama seorang Eka Gustiwana.
Terus nggak semua kan awalnya kita juga dari pelatih lah ya.
Nah, ini dokter spesialis kedokteran olahraga.
Rencananya kalau di kecamatan ini dilakukan hingga 3 Maret.
Apakah akan diikuti oleh menteri-menteri yang lain gitu?
Berkaca dari cuti bersama tahun-tahun sebelumnya, cuti bersama selalu meningkatkan okupansi hunian hotel.
Saya sampaikan, Pak, ada indikasi seperti ini.
Sudah mulai nggak latihan jam 11 lagi tuh, Mas?
Kadang-kadang ada yang pengen naik perahu.
Proses perendaman singkong ini berlangsung selama 3 hari 3 malam.
Diprediksi pada tahun 2025.
Kira-kira di sini akan ada telur.
Harusnya diteruskan di dunia digital.
Lalu mengatakan korupsi makin merajalela.
Sebab daging bebek harus selalu tersedia.
Satu terkait dengan putusan sela Pengadilan Tata Usaha Negara.
Jadi segala sesuatunya melalui perhitungan yang matang.
Misalnya aturan tentang ganjil genap, ini kan sudah dipublikasikan ya kan sendiri.
Mesin printnya 3, mesin pressnya 2.
Perjuangan mereka yang sehari-hari.
Karena ini yang mengerikan di 2024 saya khawatir ini tidak akan tercapai.
Kenapa? Dari aspek mana A berkembang nak?
Hampersnya nanti. Ada maknanya, Prof, itu?
Tak lengkap rasanya tidak mengunjungi tempat ini.
Memiliki amanah untuk bisa melakukan internasionalisasi.

Nah, tapi kan nggak faktor tunggal menurut saya diskusi dengan Pak Jokowi ini.
Makanya sekarang jadilah Pak Jokowi sebagai presiden yang ngayomi.
Interoperable satu sama lain sehingga.
Tak hanya dikenal sebagai burung yang setia karena tidak berganti pasangan, burung maleo juga dikenal dengan julukan si kaki baja karena mereka sangat cepat dan kuat menggali tanah atau pasir untuk bertelur.
Jadi seolah-olah bahwa anak itu mengikuti pelajaran persis ketika guru menjelaskan di depan kelas.
Gak mau bikin profil lu sebenarnya.
Esok harinya, air gula dicampur dengan tepung ketan untuk membuat adonan kue keranjang.
Seperti yang dialami Meli Anwari, guru P3K di SDN Ciloma.
Kawasan Kepulauan Seribu, Jakarta Utara pada 30 November.
Kenapa nggak ngambil yang kayak misalnya kayak ekonomi, kayak manajemen, akuntansi gitu? Waktu itu kenapa milihnya itu? Iya.
Apalagi pemerintah sudah memastikan infrastrukturnya beres.
Sebelum telur bebek dilumuri dengan adonan untuk diasinkan, terlebih dahulu dilakukan penyortiran untuk memastikan telur tidak pecah.
Ya sudah yes aja dengan quotesnya Reja gitu. Oke.
Agar tidak menurunkan daya beli masyarakat hingga menaikkan inflasi.
Salah satunya dengan pembangunan Green Energy Station.
Dan dia selalu berani ambil keputusan itu.
Dan itu berhasil mendatangkan banyak orang ke sana, cosplayer, pecinta cosplay gitu.
Emang dari dulu udah ada basic dribble sih kebetulan.
Maka di situlah sebenarnya ya itu hal yang positif agar tidak ada konflik kepentingan.
Ada banyak sumber-sumber belajar yang nggak pernah digunakan oleh pihak sekolah.
Nah, pertanyaannya, mau nggak kita untuk pivot?
Dengan rata-rata daya listrik 900 watt per rumah.
Itu 87% adalah hibah gratis ya, dan tidak ada komersialisasi.
Untuk dapat meningkatkan mata pencarian mereka.
Dari yang tahun lalu sekolahnya masih sekolah-sekolah yang D1 biasa aja sih. Kemarin
Termasuk juga di Ancol dan Sentiong.
Kita juga harus tahu bagaimana handle seorang baby newborn.
Juga nggak semudah itu sih gitu.
Itu bisa diselesaikan hingga tuntas setuntas tuntasnya, Mbak.
Pendengar, keuntungan berlebihan dan kenaikan harga yang tinggi di Australia.
Mulainya menjadi pramusaji.
Juga dengan tamu-tamu VIP yang lain. Siap. Jadi.
Kalau udah Vincent Kosasih belum kelihatan dominannya lah.
Bebek betutu semakin nikmat.
Minimal 12 tahun harus menggunakan helm dengan pengawasan orang tua dan hanya dapat digunakan pada kawasan tertentu.
Hal ini sekaligus menutup kemungkinan pertandingan laga klasik Persija kontra Persib.
Dengan field goal yang lagi bagus juga kan, quarter 3, quarter 4 tuh.
Jangan lupa tambahkan sedikit jeruk nipis ya.
Mengikuti jalan ini sambil membaca papan petunjuk.
Itu ada solidaritas dari anggota itu sendiri.
Orang Gerindra nggak pergi haji gitu loh.
Dari kedudukan partai masing-masing.
Mereka berdua kemudian mendirikan yayasan.
Jadi panas kan itu kan sebenarnya.
Nah, seperti apa potensi banjir dan serta pencegahannya kita langsung tanyakan ke Pak Isnawa Aji.
Dia pun ayah saya itu luar biasa penderitaannya.
Semoga aja jadi refreshment squad yang baru lah.
Big bite, selamat makan. Oke. Kita tambahin saus.
Jadi custom buat diri sendiri tuh bisa di e-commerce.
Nah, ini saya mau ke tahap selanjutnya.
Rasa pemerintah juga harus gencar melakukan pengetesan.
Nah, ini nih yang membuat bakso bakar ini dinamakan bakso blukutuk.
Mulai dari supir taksi hingga pelayan restoran.
Dan kalau tidak berhati-hati maka akan terjadi seperti di banyak negara.
Sudah menyatakan bahwa Pak Prabowo.
Data masuk tambahannya kurang dari 2%.
Motif yang kedua itu juga media digital sering digunakan sebagai.
Terus backupnya Joe Harris sama Spencer Dinwiddie sama Caris LeVert.
Di Jakarta Timur itu Pondok Rangon, sentra peternakan sapi perah.
Tapi kalau di Kampung Kajang ini nama permainnya adalah mini.
Akses ke sekolahnya juga harus melalui jalan air, harus melalui perahu.
Itu bisa dilakuin sama teman-teman Hang Tuah untuk mengalahkan si NSH ini. Dan mungkin juga Hang Tuah.
Kalau dari 1 ton itu 1 kintal.
Terima kasih untuk waktunya di Editorial View malam ini dengan Mas Revolusi Riza.
Memperlancar buang air besar, kita butuh itu. Untuk yang menjaga gula darah, dia banyak banget benefit daripada si serat tersebut.
Di pemilu 2009 bahkan ketika saat itu SBY melaju untuk kedua kalinya.
Yang pertama itu yaitu adanya akibat terbentuknya pusat tekanan tinggi di atmosfer bagian atas.
Boleh lah, tuh dongeng masih mantap juga tuh.
Ontran-ontran atau hal seperti ini ya.
Saat ini Kampung Aduway memiliki dua bidan yang tinggal di kampung.
Di pusat kota Sidoarjo, bakso disajikan berbentuk seperti gunung.
Waduh, kalau di Indonesia saja terkadang kalau udah siang ya, Bal, perut tuh udah keroncongan nunggu waktu buka.
Koko tuh banyak banyak ngebuat video sendiri yang pakai TikTok.
Soalnya di tribun atas tuh kan jauh banget ke bawah ya.
Di luar negeri. Ini berangkat dari proses pendataan yang tidak inklusif.
Rasa syukur kepada Tuhan atas limpahan air pun terlantun dalam mantra.
Dan kalau emang pemainnya maksa mau latihan.
Buang permen karet lu kena denda. Terus kalau buang Receh.
Pasifik yang baru menerima kembali si Chrysler sama.
Tetap harus ada informed consent dari orang tua.
Jam pelajaran sudah usai.
Menjadi pemikat di salah satu lapak hewan kurban di kawasan Jalan Kedung Baruk, Surabaya, Jawa Timur, Selasa siang.
Sekitar tahun 2005, mereka akhirnya berjualan menetap dan membentuk paguyuban hingga beranggotakan sekitar 20 penjual.
Ada Bang Andre Rosiade. Andre Rosiade.
Di mata Cira, panggilan akrab Dona Krista,
Mungkin satu minggu tidak mampu lagi, harus cari Sagu.
Ada bawang merah, bawang putih, rawit merah dan hijau, serta kunyit.
Dua bilik ini dibentuk secara simetris.
Sedangkan untuk perjalanan antar kota dalam Pulau Jawa Bali,
Nah sekarang sama aja menurut gue kayak Kevin Moses gitu.
Ya rehat yang inilah sekalian puasa bareng keluarga mungkin ya.
Tapi tehnya ini nanti bisa dipakai lagi nggak untuk dibikin talua?
Oke. Gitu ya. Oke, sebelum kita tutup, Ran.
Kalau tadi sore kami mendapatkan informasi bahwa BWF sudah merilis bahwa pemain Turki itu sudah didiskualifikasi.
Ini kalau saya boleh membayangkan seperti koperasi ya.
Di titik ini polisi memisahkan antara pengendara roda 2 dan roda 4.
Sedangkan dua bilik di kanan kiri untuk melakukan penyucian diri bagi laki-laki dan perempuan.
Enggak, tadi lu mau bilang apa yang jadwal, soal jadwal?
Peluk jauh, peluk jauh, peluk jauh.
Mereka drop, wajar kalau kemudian banyak yang apa.
Untuk menembak korban Nopiansa Yosua Huta Barat.
Tempat tinggal mereka rusak parah di sana atau seperti apa?
Iya. Iya dia tuh mah orangnya tuh.
Tapi kalau ulang tahun partai biasanya tidak WA ke saya, WA-nya ya umpama WA atau bunga ya langsung ke DPP.
Maklum sehari bisa habis ratusan bebek.
Oke, ketika ketiganya bisa saling serang itu akan menjadi tontonan yang luar biasa bagi para penonton.
Yang dokter sampai geleng-geleng gitu. Aduh gitu.
Jadi quick count alat yang sudah teruji dan ampuh untuk memprediksi hasil gitu.
Yang 2 tahun itu saya pernah diadu sama yang di luar pelatnas.
Yang sudah positif COVID-19 ini sebetulnya masih bisa juga langsung kontak terhadap telemedicine tersebut.
Kalau lu jago kayak Iman Shumpert gak apa-apa tuh lah rambutnya kayak gitu.
Memperpanjang masa jabatan pimpinan KPK terlihat.
Tapi menurut gue tetap kaku ya kalau misalnya di hotel gitu ya.
Di tempat ini pengobatan bagi pasien dibagi menjadi tiga.
Berbeda dengan soto Betawi pada umumnya yang berkuah putih susu.
Impor sebanyak 2,4 juta ton itu memang terlalu banyak ya untuk tahun ini.
Jangan lupa sempatkan diri untuk berolahraga ya.
Louvre juga dengan Kevin Mosesnya.
Di Kaleb, saya melihat banyak belajar.
Kayaknya bukan jelek, cuma bukan kebutuhan.
Yang sebenarnya tidak ada dalam tugas dan kewenangan berbicara mengenai proses penegakan hukum di KPK.
yang point guard di tim aku itu satu ratus sembilan puluh lima satu ratus sembilan puluh enam
Oke, seorang mekanik bengkel.
Ada banyak kekerasan seksual, ada banyak kasus perundungan.
Karena yang orang Bandung tuh gak bisa diem di rumah lah, yakin saya.
Tapi kalau gue ingetnya di klub, waktu itu kan gue Raja Wali, lu baru pindah ke Tunas tuh.
Selfie, konsumen salah satu developer perumahan di Kabupaten Gresik,
Gue lupa ngitung satu orang.
Nah, kali ini saya sedang berada di JHL Solitaire Hotel.
Kalaupun dia akan terjadi perubahan, dia nggak akan melewati plus minus 1%.
Oke. Ya, ya, ya, si Nixon binaan ya setahun ya.
Yang kedua, support pemerintah juga rendah, Mas.
Merilis daftar 1.000 sekolah menengah atas swasta dan negeri terbaik di Indonesia.
Ada beberapa persyaratan yang mau dibuat pemerintah untuk kendaraan yang menerima subsidi.
Ini tolong nih buat yang beberapa investor. Siapa yang tahu?
Perawatan jenis jenis tanaman ini relatif mudah kok.
Atau bayar ijazah, bayar wisuda yang nggak lunas.
Mungkin merekomendasikan Yuda sama Vildan gitu kan.
Musim panen. Jeruk pamelo biasa dipasarkan ke kota-kota besar.
Karena kalau kita lihat beberapa katakan likuiditas yang mereka miliki sebenarnya cukup baik.
Oke. Dia ngelatih itu udah diakuin di Indonesia. Jadi ngelatih.
Nih, kalau ngatur bebek itu kayaknya lebih gampang dia.
Kemarin Paniai berdarah juga.
Kehidupan warga Kampung Aduway sangat tergantung pada alam.
Gak apa-apa lah, tapi biasa lah ya, namanya juga fans masing-masing negara ya. Iya. Yoi.
Karena kalau dilihat dari roster pemainnya kan semua.
Asumsi saya tetap itu impact dari pemilu, Pak, karena terlalu dekat kan.
Yang di Pulau Lombok maupun di luar Pulau Lombok.
Si Canatip itu si Jangkrawan tuh nomor 31 quarter 2 aja udah tiga.
Hanya untuk mendapatkan satu telur.
Mau tidak mau, yang tadinya kayak Razer kan awalnya kan di Jepang.
The courts under various acts for publishing.
Kalau dari sisi pembakaran, cara awalnya sama dengan bikin arit.
Hanyalah potret kecil realita.
Bagaimana penanganannya hingga jika memang meninggal dunia?
Karena kalau ada kegiatan dari pihak kesehatan, tentu jauh lebih menjamin bahwa kondisi sekolah itu relatif lebih aman.
Para pelancong ke pekerja migran ke luar negeri jumlahnya sudah hampir 250 ribu seperti itu.
Tapi di sisi lain, dalam suatu negara nggak semuanya orang pinter.
Tapi sebagai bentuk pencegahan, apa yang bisa dilakukan oleh orang tua agar penyakit ini tidak terkena pada anaknya?
Dan hati-hati dengan coklat, Mas Al dan
Warna teh hojicha keemasan lantaran telah dipanggang untuk mencegah oksidasi.
Lagu-lagu gereja rohani.
Kalau buat yang kayak penguatan dulu sebelum latihan kayak.
Ruas jalan lainnya yakni Jalan Medan Merdeka Selatan.
Jadi ketika peak season atau musim liburan tiba,
Material ini pernah mereka pakai paling lama di proyek mereka itu sudah sekitar 8-9 tahun.
Selain arit, sejumlah pandai besi di Desa Parigi Mekar juga membuat pisau, kapak, dan produk lain mengikuti pesanan pembeli.
Dan cukup oke, cukup dominan loh emang di sekolahnya dan gak kaget juga dia dipanggil.
Kan awal dari sepatu, terus kembang jadi terus raket, terus aparel, semua.
Kalau di Jawa ada istilah Lebaran ketupat.
Untuk ke depannya ya kita yang penting apa ya? Banyak banyak yang tinggi tapi kurus gitu kalau kita.
Ya mungkin mereka beberapa dari tiga pemain itu bisa mendapatkan kesempatan lah ya untuk membela timnas dan jadi regenerasi juga.
Namun dengan penerapan protokol kesehatan juga.
Salah satu daya tarik situs selam ini adalah gerombolan barakuda yang bisa dijumpai di kedalaman 3 meter.
Sampai putusan berkekuatan hukum tetap.
Karena kan biasanya steak itu perbedaannya cuma ada saus mushroom atau apa pun.
Dan gue melihat beberapa pemain yang dipanggil juga punya size yang sangat bagus.
Justru tindakan dari atau langkah dari dewan pengawas.
Kalau di ember 150 isinya.
Upacara ini bertujuan untuk menyucikan alam dan diri dengan mencari sumber air.
Di bubble aja Gua sama dia anjing. Iya.
Teori yang kedua namanya underdog effect.
Jadi gue kayak hanya paling tandingnya tuh ketemu teman-teman dari sekolah lain tuh di klub.
Lereng selatan Gunung Slamet di wilayah Kecamatan Kedung Banteng, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Secara umum tidak mengganggu masalah pasokan minyak gitu ya sampai sejauh ini gitu.
Dalam politik. Artinya partai sekarang boleh jadi berselisih, tapi di lain waktu jika kepentingannya bertemu maka bisa jadi akan sejalan seiring lagi.
Aku nggak kayak gitu sih, aku benar-benar mainnya kayak empat gitu.
Mengeceknya apakah bisa membandingkan data C1 di quick count di TPS dengan data KPU di aplikasi Sirekap, Mas?
Nah, mereka niatnya lemparnya ke piala, tapi kenanya saya kan saya dekat piala.
Iya, itu pas lagi corona udah mulai-mulai itu ya.
Nah, dalam kalau kita melihat karakteristiknya memang membutuhkan.
Kali ini beruntung banyak rebung yang bisa didapat.
Maka itu akan sementara di akhirnya nanti harus ngetap.
Nah, dari sini Anda bisa melihat pemandangan yang begitu menakjubkan.
Ya ingin melihat bahwa negara itu menjadi lebih baik, itu aja.
Penularan cacar monyet antar manusia bisa terjadi melalui kontak langsung dengan luka yang terkontaminasi virus.
Oleskan racikan sambal spicy yang diolah tadi, balikan ke sisi lainnya dan oleskan lagi.
Temi mikir gimana caranya biar tetap jalan.
Mereka pada on form semua.
Pesona keindahan alam bawah laut Teluk Tomini.
Cancel gara-gara COVID bla bla bla bla gitu kan, tempatnya nggak sesuai atau gimana, mau sistem bubble.
Setelah sencha dituang ke dalam air garam, satu ekor ayam lalu dibasahi kaldu sencha.
termasuk bahasa indonesia dan bahasa indonesia yang diperlukan di indonesia
Mungkin dari om aku sih. Oke. Oh.
Berusaha dengan sebaik-baiknya ya untuk bisa mengembalikan popularitas bahasa Indonesia dan bahkan tentu kita berharap bahasa Indonesia akan diminati di sekolah-sekolah dan juga kampus-kampus.
Karena sekian ribu, puluhan ribu hektar lahan yang belum terjamah.
Hanya di bagian bawah saja.
Koko sendiri tuh ada yang basket nggak sih sebenarnya?
Mengenai tunjangan untuk guru ngaji.
Tapi ingat ya, THR sejatinya bukan bonus, sehingga bijaklah memanfaatkannya.
Ia mengatakan ia terpaksa mengurangi banyak pengeluarannya.
Karena ini bisa jadi merupakan konser pertama.
Seperti yang dijelaskan oleh Direktur Pasca Sarjana,
Yang air tawar untuk penggangguan.
Pengalaman kita melakukan hitung cepat.
Walaupun apa tantangan dan rintangan.
Tapi dari sisi ini juga harus bisa dilihat dengan melakukan implementasi ini, apakah ada penghematan.
Selepas jalan-jalan, kita menikmati sajian kuliner di lokasi yang sama.
Menurut gue peluang mereka kecil untuk lolos gitu.
Ini rasanya sangat lembut dan bahkan menyerupai nasi.
Juga harus dilakukan atas dasar kesepakatan bersama.
Yang sering direnovasi adalah atapnya.
Tapi kalau dia tuh kayak gua elah gede banget anjing badannya.
Sehingga kalau ini tidak dibuka secara terang benderang, tentu akan menyulitkan proses hukum.
Sama Prosper juga di quarter 3 kayaknya agak emosi ya dilihat-lihat ya. Ya tuh Ada.
Ini buat saya merupakan inspirasi tersendiri.
Ini misalnya ada di Lampung misalnya ya.
Kecepatannya normal kan, 4 tahun kan.
Jangan sampai hanya karena Pak Jokowi selalu bilang.
Saat ini petugas KPUD terus melakukan pengecekan data yang sudah masuk dalam sistem Sirekap.
Tapi tidak bisa ikut dalam dialog pada kali ini.
Kalau gamenya diperpanjang kan ya biayanya pasti cukup besar juga.
Namun sebagian orang lainnya justru menjadikan makhluk astral.
Karena kita juga, ya kita nggak bisa demand banyak kalau emang Fasilitas pun.
Jadi kalau ada perdarahan atau ada bengkak itu bengkaknya cepat hilang.
Agar tidak terjebak dalam permainan developer nakal atau bermasalah.
Selain tradisi berkunjung ke rumah sanak saudara atau saling memberi angpao.
Kayak mainnya nggak ada variasi banget kan cuma.
Mulai dari boneka hingga pakaian. Yuk ah, Girl Squad saya sudah tidak sabar untuk bermain di Barbie.
Yang jelas adalah perlengkapannya tidak ada.
Derrick Michael akan kasih bola ke Dede.
Kalau restoran sendiri, Pak, F&B?
Ya makanya buat netizen tuh kalau nilai tuh lihat fullnya gitu ya, Bo ya.
Yang membuat kita bahagia itu adalah saat kita bisa membantu orang berhasil.
Empat pemain itu dipanggil Bali United ya, soalnya bisa ngedang mereka berempat gitu. Ya kecuali Winston ya.
Cuman kalau kita pribadi istilahnya hubungan dengan pemainnya nggak bagus gitu ya.
Tapi intinya debus adalah sebuah kesenian tradisional yang memang berasal asli dari Banten.
Selain itu juga banyak tamu-tamu yang dari luar negeri gitu.
Pas lagi membangun tim itu kok.
Akhirnya ketemu lagi tuh di tempat kuliah.
Misalkan kita lihat yang Asia Selatan ya.
Merasa Pak Jokowi tidak akan terlalu jauh.
Mungkin bisa kena adik-adik gue.
Pasti kemungkinan terbesar kalau misalnya memang.
Mendengarkan masukan dari kelompok masyarakat sipil, dari masyarakat, dari pers gitu ya.
Di Sumatera Selatan, Jalan Tol Baru Indralaya Prabumulih rencananya akan dioperasikan secara fungsional pada 15 hingga 30 April mendatang.
Lebaran kan kalau nggak salah belasan juga ya.
Apalagi wahana ini memberi sensasi seperti terlempar saat jalur berbelok.
Tapi lu kalau nyaman nyaman di posisi berapa? Tiga atau
Yang memungkinkan kita untuk anonimus.
2 tahun tertahan, mudik Lebaran tahun ini diprediksi akan terjadi kenaikan angka pemudik yang signifikan.
Bank Indonesia telah mengambil
Alasannya dia main bisa apa?
Wah, kenapa kamu nggak bilang gini gini gini gini.
Kembali lagi pilihan pelatih kan kalau mau naturalisasi atau siapa pun.
Dan salah satu yang paling sibuk itu nggak cuman dari bagian pengobatannya.
Strategi perusahaannya dalam menghadapi kenaikan cukai.
Isu-isu yang terkait dengan fundamental maupun teknikal.
Jadi Mas Revo, tampaknya mudik 2022 ini juga pertaruhan.
Selain sebagai bentuk terapi fisik.